Ibu Ernando, Erna Yulia Lestari, mengaku bangga anaknya ikut berjuang mempersembahkan medali emas SEA Games untuk negara.
Yang dilengkapi mikrofon dan waktu rekam dan bicara selama 17 jam.
Tentunya harus didukung dengan alat bukti alat bukti yang lain.
Hingga taman yang terdaftar sebagai warisan budaya.
Para sejarawan memiliki sejumlah pendapat.
Nah, tentu dengan semua ini kita bisa selesaikan, dianggap Indonesia sudah menjadi bagian daripada value yang mereka terapkan.
Itulah sebabnya ngomong peningkatan penerimaan.
Dalam versi yang lain saya baca bahwa di internal sini itu terjadi aksi saling bumi hangus.
Hanya akhirnya layu sebelum berkembang.
Kedua limbah pembakaran tadi dijadikan ramuan andalan untuk meningkatkan kualitas produknya.
To make sure our mortgage payments are made, for example.
Kita tahu treatment-treatment yang bikin orang itu punya bentuk wajah kayak selebritas Korea Selatan.
Pilihan diksinya banyak sekali.
Itu yang harus dijaga, yang harus dirawat.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Bekasi, Jawa Barat.
Pertaruhannya adalah APBN dan kepercayaan publik juga.
Adalah yang terburuk yang pernah terjadi.
RW 4 tempat tinggalnya menjadi satu dari 4 RW di Kelurahan Manggarai yang telah menerapkan pelaporan Jumantik secara daring.
Hamid meluapkan emosinya kepada pekerja proyek pembangunan komplek perumahan.
Ini rahasianya terus rame ini gimana?
Warung nasi tongkol Mbak Ju bisa menghabiskan 50 kg beras,
Sambelnya itu loh, Mbak, kan meluber-luber gitu ya. Ada iwak bene, ono tempe nih, aduh.
Di mana itu menurut keterangan dari kelima tersangka yang sudah diamankan.
Para pendengar sekalian, sebuah laporan baru mengungkapkan.
Mungkin 10 kali lebih tinggi penularannya dibandingkan varian sebelumnya.
Jadi teman-teman, polanya adalah 3 minggu sebelum puasa, ya, belum itu besar, tetapi naik-naik pelan-pelan.
Kenaikan sudah terjadi sejak 3 hari terakhir. Jika sebelumnya harga per kilonya Rp25.000,
Nah, orang pada ke kampung ini itu pengaruhnya besar terhadap intensi mereka, intention to buy mereka ya, termasuk di online.
Berlama-lama di lokasi ini, mulai dari restoran, kafe, bar, hingga penginapan mahal dan murah.
Jadi kalau tadi ditanyakan sekitar berapa orang yang mungkin akan datang ke stadion,
Ini akan kembali lagi pada waktunya.
Memang ini termasuk yang terbesar selama ini.
Manu memulai menanam tanaman makanan.
Untuk menghadirkan kebenaran dan keadilan.
Pemerintah berencana akan membangun kurang lebih 1.000 toilet umum serupa di beberapa destinasi-destinasi unggulan di tanah air.
Kejadian ini membuat kita semua menjadi penasaran dan bertanya-tanya.
Maka nggak apa-apa disebutin begitu saja.
Kala itu cukup untuk menyewa lapak dan menyajikan 5 macam menu.
Jadi ini antara demand sama supply ketemu, Mas Wardi.
Perlu kami ingatkan, ini bukan sekedar data ataupun sekedar berita saja.
Ya, banyak faktor yang menyebabkan tekanan terhadap rupiah itu meningkat.
Itu barangkali saya nggak tahu apa yang dirasakan.
menurut pak gita seorang anak tua menghasilkan pengolahan kuman dengan kebersihan tangannya
Jadi beberapa orang lainnya itu harus antri di luar terlebih dahulu.
Sangat tajam adalah antara bulan Maret 2022 ke September 2022.
Aduh, mak iya sih, ayo wis rada batuk-batuk, gak apa-apa wis.
Sehingga itu kita buka ke selatan.
Ketika Israel menguasai tepi barat dan Gaza serta mencaplok Yerusalem Timur.
Ini seperti ini masukin ke sini.
Dari Chef Martin Nata Di Praja.
Kerusakan ringan akan diberikan bantuan 15 juta rupiah per unit, kerusakan sedang 30 juta, dan untuk kerusakan bangunan yang berat akan mendapatkan bantuan 60 juta rupiah per unit.
Putaran ekonomi sama seperti bagaimana.
Dan kita bangun setahap demi setahap kalau fondasi pajak kuat.
Nah, ini ditambah dengan adanya kekhawatiran menteri-menteri yang berasal dari teknokrat yang menguasai bidang ekonomi.
Bagaimana kondisi ini mempengaruhi IHSG, Pak, pada pekan ini?
And anyone from the community can come and help us in our plot, on one of our plots.
Kita jumpa lagi di Secret at Newsroom selanjutnya.
Hasil gambarnya masih harus melalui proses revisi dan persetujuan dari rumah produksi Star Wars, yakni Lucasfilm.

Kemudian juga untuk smart city-nya Korea ingin masuk.
Ia yakin skala krisis yang berkembang ini.
Dan karena cangkangnya sudah dirapikan, maka hasilnya juga tidak luber.
juga kota dan kabupaten Kediri ya.
Dan itu berlaku sebenarnya di mana-mana.
Disampaikan pada teman-teman hari ini, apa yang paling ditonjolkan, Bu, untuk esok hari putusan MK?
Oke, kembali ke pilihan hidup masing-masing.

ada orang yang mencari dukungan yang sangat besar atau ada orang yang mencari dukungan yang sangat rendah
Tampak hanya ada 4 ruang kelas yang digunakan.
Nanti kita akan coba tanyakan ke pihak lain dari PKB juga tentunya.
Yang wajib Anda coba bersama keluarga.
Ia mengatakan kepada SBS The Feed.
Dia akan menarasikan lokasi pelanggaran dan jenis pelanggarannya.
Wayang kulit menjadi salah satu peninggalan budaya penyebaran agama Islam abad 15 Masehi.
Prominent neurological symptoms. So it is.
Dan juga kami juga mendapatkan kabar bahwa memang sebagian dari rumah sakit Indonesia juga mengalami pemadaman listrik.
Kayak di Indonesia juga udah advance gitu menurut.
Kalau dari KPAI, Pak Jasra, ini bagaimana menanggapi batasan-batasannya?
Ternyata mereka yang mengkonsumsi air es terjadi penurunan setengah kilo dalam waktu 1 tahun.
Juga ada apa namanya hidran hidran mandiri dan hidran kering.
Aryo juga diberi kepercayaan untuk terlibat pembuatan komik Hulk Villains pada 2019 lalu.
Sudah sepantasnya Bu Puan dengan kematangan.
Pada Kamis siang, Ganjar mengaku banyak belajar dari Mbah Zuhri dalam memajukan pendidikan keagamaan.
Yang kedua adalah apa namanya, tax amnesty kan tidak diberlakukan oleh banyak pihak ya, atau pada skala.
Sebuah laporan baru yang dikeluarkan oleh Anglicare Australia.
Sekarang kan fokus pada proses pembuktian.
Ini sesuatu yang luar biasa karena belum pernah terjadi dalam sejarah pilpres di Indonesia.
Looking after your children, that we have the right child car seat.
Karena waktu kemarin masih menjabat tuh.
Nah, ini yang sedang diamati pasar.
Malahan ada penelitian di Amerika itu dibandingkan sekelompok orang yang minum air es dan yang tidak minum air es.
Saya mengawalinya dengan mengunjungi tempat kejadian di Jagakarsa.
Dalam otopsi kedua ini dikatakan tidak ada luka.
Ini yang saya kira tidak tepat di tengah situasi kita pada saat recovery.
Cuma kan harus dihitung juga ya.
Kemudian kita harus mencapai kesepakatan bersama yang realistis.
Tapi karena backgroundnya bukan medical, mungkin pasti ada sih ya mungkin di beberapa orang.
Kan harus didukung dengan alat bukti-alat bukti yang lain.
Anda belum menjawab pertanyaan saya nih.
Yang akan bisa lebih.
Faba yang dijadikan pengganti semen dan pasir ini terbukti memperkeras tekstur paving.
Nothing. But in the long run,
Areal masjid dan tanah milik Raden Saleh sempat dijual ke Yayasan Ema.
Really need somewhere safe to live, that we can send.
Entah jadi capres, cawapres atau.
Jadi doa-doa yang dipanjatkan juga bisa para Wali Songo bisa lebih khusyuk berdoa kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Karena dulu itu rawan banjir.
Maka angka inilah menjadi trigger bagi kami melihat.
Misalkan mengambil daya langsung dari kabel utamanya.
Sejak 2020, Aryo ditunjuk untuk mengerjakan komik Star Wars The High Republic yang mengambil latar belakang ratusan tahun sebelum film Star Wars Episode 1 atau sebelum ada keluarga Skywalker.
Oke, saya ke Mas Redma lagi.
Yang kemudian menyebabkan dolar menguat terhadap banyak mata uang global. Ya.
Nah, pada sisi yang lain harus juga berkualitas.
Sekian yang saya tanyakan. Terima kasih. Ada lagi? Belakang, belakang.
Jadi ini kan sebenarnya persepsi yang tidak terlalu tepat lah.
Lalu bagaimana dengan tingkat di atasnya?
Ya, antar wilayah. Kalau saya nyebut Mas Yuda misalnya.
Terus datang ke Rumah Sakit Indonesia.
Berdasarkan cerita yang beredar di masyarakat.
Jadi mulai dari hari Minggu siang, Senin, Selasa, hingga Rabu, yang bersangkutan itu hanya berdiam di dalam rumahnya, tidak makan dan tidak minum.
jadi ada program jarum foundation yang terjun langsung di kecamatan tambora
Kita mau menangisi itu atau mau melihat.
Tapi sebenarnya mau kita di daerah tropis atau di subtropis atau di daerah iklim dingin sekalipun, sebenarnya yang dasar
Anak-anaknya. Menurut Kompol Henriko.
Apakah pemadaman listrik masih berlangsung hingga saat ini?
Ini kan seperti sebuah kasus yang penuh dengan romantika.
Lalu untuk cangkangnya, pilihlah yang daun muda.
Pemilik warung makan memborong mie telur kemasan. Salah satunya Nasir, penjual nasi dan mie goreng.
Salah satunya dengan menggunakan produk-produk kecantikan seperti skincare yang cocok dengan kulit kita, yaitu dengan menggunakan pelembab setiap harinya.
Tidak perlu diundang ke Rakernas. Sementara.
Dan selanjutnya kita akan mengikuti mengenai keterangan pers dari Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Namun kecelakaan yang ketiga ini yang paling banyak merenggut korban jiwa.
Aktivitas jual beli dari pakaian bekas ini atau langsung sudah hilang?
Timnas Indonesia U23 akan berhadapan melawan Uzbekistan dalam Piala Asia U23.
Dan khusus untuk yang biosaliva ini adalah produk kita terbaru dan bisa mendetek semua strain virus yang sekarang lagi berkembang di Indonesia.
Jangan sampai nanti ada anaknya sakit kemudian dipaksakan gitu.
Apa yang bisa kita lakukan hari ini?
LPI membentuk tim terpadu untuk meneliti seluruh kredit-kredit yang bermasalah di LPI.
Sudah mendapatkan manfaat dari program.
Pensiunan perwira TNI AU itu juga diketahui aktif dalam kegiatan di masjid dan di lingkungan sekitar.
Data dari kamera harus dibawa ke kantor untuk kemudian dianalisis.
Berandai-andai akhirnya Bu Sri Mulyani ini resign begitu.
Dengan Pak Prabowo dan menyatakan akan.
Yang menunjukkan lonjakan angka sebesar 14.
Dan yang satu adalah dari Sunan Ampel.
Kalau kita bicara mengenai Tiongkok ini menyumbang sekitar 4% ya.
Kerjasama dari Dinas Pertanian, kerjasama dari Dinas Kesehatan Hewan.
Namun, Johannes menyarankan untuk tidak mengonsumsi minuman dingin ketika kita sedang mengalami flu ataupun batuk.
Pak Karumkit, mungkin bisa diceritakan dulu di awal ketika tersangka atau pelaku ini datang ke RS Polri, bagaimana kondisi psikologisnya atau kejiwaannya pada saat itu?
Tapi reaksi inflamasi atau peradangan yang ditimbulkan juga dapat menyerang kelenjar getah bening, mulut, dan kulit.
Terletak di Jalan Raden Saleh Raya, Jakarta Pusat.
Jadi nahan kaki biar si ulekannya nggak mengsong ke mana-mana.
kalau saya sih dari lahir ya cuma kalau orang tua itu dari tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh delapan
Anda juga dapat menghubungi kami melalui email pada alamat.
Ibu Puan nanti merespon gitu. Baik.
Dan hak angket ini pertama ini adalah apa namanya.
Maka kami harus fitting data.
Akan ditinjau ulang untuk dialihkan ke subsidi yang lebih prioritas begitu?
Tidak hanya mempengaruhi sistem pernafasan, infeksi COVID-19 juga berdampak pada sistem saraf dan otak manusia.
Mendengar cerita-cerita seperti ini, dengarkan di Apple Podcast.
Pak, tapi mengenai data tenaga kerja yang tadi melonjak atau melebihi ekspektasi dari 170 ribu pekerjaan.
Saya kira itu catatan dari saya.
Demikian menurut Profesor Teague.
penyelidikan sosial adalah hal yang sangat penting
Jadi apakah penambahan jumlah kementerian itu hanya sekedar bagi-bagi dan akomodasi politik?
Nggak diisi dengan orang lagi paparan.
Meski terbiasa mengawal kasus-kasus kekerasan terhadap anak,
Tuh, duriannya gede banget.
Lanjut masukkan adonan ikan bandeng ke dalam kulit.
We will do anything and everything.
Sehingga maka langkah hukum kami yang pertama adalah membuat terang dulu.
Dan ini bisa juga membuat 50% ibaratnya kredibilitas kabinet Jokowi hilang.
Pulang lama ya nongkrong di sini dulu. Eits, perlu tahu soal yang satu ini nih, kuliner dingin manis.
Keisha adalah seorang calon pengantin yang memiliki rencana menikah.
Melakukan evaluasi internal karena kemarin.
Harga tiket pesawat masih mahal.
Nah, akibat demand yang turun tadi ya.
Kita perkirakan indeksnya pekan ini berpeluang konsolidasi menguat.
Sementara 31,05% berusia 5 sampai 9 tahun.
Seperti Ida, sejak 2012 wanita asli Tegal ini memutuskan untuk membuka warteg di kawasan Tendean, Jakarta Selatan.
Ada daerah-daerah yang memang masih mengalami lonjakan yang cukup signifikan.
Sunan Kalijaga menyadari bahwa kala itu warga di Tanah Jawa masih memegang kuat adat istiadatnya.
Kita bisa melihat indeks kebahagiaan hidup.
Kritik soal bansos hanya selang beberapa hari menjadi viral video Ahok mengkritik Jokowi dan Gibran.
Banyak juga soalnya startup di Amerika yang dia dapat funding besar tapi dia terlalu jor-joran.
Enggak, ini kan sebuah gagasan lama yang sudah direncanakan saat itu oleh Bung Karno.
Di sini panas, kering. Apa memang secocok itu, Dok?
Karena kalau tipes kan nggak mungkin sampai rekam jantung gitu.
Orang rame-rame membeli, menjual obligasi ya.
Beberapa penyakit infeksi bakteri yang bisa diderita anak di antaranya adalah berhubungan dengan pencernaan seperti muntah dan diare.
Membayar biaya yang ada.
Karena kan ini bukan sekedar.
Dan puncaknya terjadi pada 24 hingga 25 April.
Anda merasa memiliki keahlian menyelidiki alias stalking tingkat tinggi seperti Sherlock Holmes?
Jadi tidak harus penerbangan yang terkoneksi Vaccinated Travel Lane atau VTL.
Misi operasi di Indonesia sendiri, kita melaksanakan operasi juga kemarin di Natuna, kita laksanakan baksos di sana. Saya rasa kita
Tapi bagi kami ada ketidak apa namanya.
Aliran dananya itu, Pak?

Bagaimana dia melakukan belanja begitu ya.
Para calon pengantin kemudian bisa melapor ke kantor urusan agama.
Saatnya mencicipi nih untuk menghilangkan dahaga saya.
Ini sebenarnya untuk melihat kelenturan pembuluh darah. Kelenturan.
Dan Uzbekistan ketika itu tampil sebagai juara.
Bikin produk-produk yang saya kerjakan itu lebih bagus.
It's just a little bit of common sense when it comes.
Karena sekali lagi dalam semua kebijakan itu jangan lupa hak sehat, hak hidup anak menjadi pertimbangan kita semua.
Jadi apakah Mas Emil diajak ngobrol soal itu gitu?
Kalau bansos ini ditambah dan waktunya momentumnya berdekatan dengan pemilu misalnya.
Untuk membantu beban Pak Irwan yang 119 miliar itu.
Setiap hari, Ida bangun dini hari untuk berbelanja ke pasar.
Namun Bio Farma masih merumuskan harga kedua produk tersebut.
Dalam rapat terbatas yang digelar di Istana Kepresidenan Jakarta,
Dikaji aja, apakah gitu ya, menteri yang didampingi wamen itu lebih efektif atau tidak.
Apakah semua korban jenazah ini
Persen, padahal kita memiliki 17.000 pulau.
Berwarna merah yang sangat mencolok.
Ada pula warga perantau asal Surabaya yang kangen dengan cita rasanya.
Karena pada saatnya kan juga para investor global pasti akan melihat selain dari yield ya.
Ini yang asli, jadi yang ini udah rusak, kemudian yang sana duplikat, yang aslinya ditaruh di museum.
Which is diabolical for a low income family. The way in
Dan juga tadi beberapa pengantar dari beberapa orang yang memang juga bertugas untuk membawakan bunga di dalam.
Termasuk membuat trakeostomi, lubang di trakea, di tenggorokan.
Tak wanti-wanti, Mas, aku sama orang rumah, aku nek pulang jangan rame-rame ya. Ernando mengaku hanya sekitar sepekan istirahat di rumah untuk memulihkan kondisi.
Love. So for me, it's sharing the love.
Dengan sistem transportasi yang jauh lebih baik.
Apakah memang reformasi itu dijalankan dengan benar?
Para pedagang sehingga bisa pedagang itu sekarang bisa pulih usahanya atau dagangannya.
Ditemani Ketua Umum Takmir Masjid Agung Demak, Kiai Haji Abdullah Syifa.
Target kita 10.900 sampai.
Menghadapi masalah besar dalam rantai makanan mereka.
Ini udah 3 kali ke sini.
Dengan bekal itu, Ketua Umum PSSI Erick Thohir menilai.
Mungkin kalau penurunan terjadi sedikit ya.
Minum es terus sih. Jadi we batuk.
Tapi kita harus perhatikan juga kesehatan diri kita.
Years really ripping out our.
Dan hampir 85%-nya dibuang ke tempat pembuangan sampah.
Dengan benar-benar tidak menggunakan.
Layak untuk mengangkat korban-korban syahid.
Tolong segera tindak lanjuti.
Nah, apakah barang itu dibeli di luar negeri itu karena memang lebih murah?
Menemukan batu berjenis porselin akan dijadikan bahan baku untuk keramik atau batu alam pelapis dinding.
Kalau kita sudah percaya sebagai orang muslim, itu harus beriman.
Semua sedang kami periksa.
Ini udah dimulai dari jam 2.30 pagi.
Ada makam-makam juga gitu.
Yang menerima tunjangan pemuda dari pemerintah.
Terhadap pemilu, kondisi demokrasi.
Iya, alhamdulillah Pak. Pak, ini kita ya. Pak, ini informasi terkait dengan kemiskinan yang dirilis oleh BPS ya terkait dengan Yogyakarta.
Keyakinan itu pasti akan diijabah Allah.
Pihaknya juga telah mengimbau warga untuk mencari sekolah alternatif saat melakukan pendaftaran.
Dan ada 12 responden yang tidak mau menjawab.
Yang berlangsung pada 1401 Saka atau 1479 dalam Masehi.
Semua layanan yang diberikan oleh kami dari Dinas Pemadam Kebakaran itu.
Selain faktor cuaca, kenaikan harga dipengaruhi juga ongkos angkut yang mulai menyesuaikan dengan kenaikan harga BBM. Naik.
Termasuk jumlah penduduk yang lebih besar timbang Indonesia.
Ini yang kemudian menyebabkan rupiah kita terimbas.
Bahwa polisi adalah alat negara yang hadir untuk melindungi warga negaranya.
Jadi tadi cash flow-nya gitu kan, untuk menjadi agar kita cash flow itu bisa dibelanjakan gitu.
Bagi pemerintah yang harus diikuti dengan perubahan jangka panjang.
Artinya kami ini benar-benar di ujung dari jalur Gaza bagian selatan.
Dan nanti CNN boleh saya kasih datanya.
Dan penjualan per hari sekitar 200 buah.
Ya, terjadi di pasar. Terjadi karena indeks US dollar yang menguat gitu ya.
Severe acute respiratory illnesses that are occurring.
Than trying to address it.
Kalau kita bisa keliling dunia dalam waktu
Dan sekarang tinggal tindak lanjutnya gitu.
Mereka sudah tahu bahwa mereka akan mendistribusikan tidak hanya di Korea.
Look for the safest seat that's available within.
Melihat lebih jauh secara mikro sebetulnya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Status Jakarta sebagai ibu kota akan dicabut seiring dengan pemindahan ibu kota ke Ibu Kota Nusantara.
Pedagang khawatir harga ini akan terus mengalami kenaikan.
Kalau sudah begini, Anda tak bisa mengelak.
Kerawanan untuk menyalahartikan.
Nah, gimana kemudian memberikan benteng ini mungkin bisa dibagikan kepada orang lain, kepada teman-teman bahwa.
Kocek puluhan hingga ratusan juta per tahun demi menyekolahkan anaknya di sekolah swasta favorit.
Harus sehat dong, kita semuanya harus sehat. Iya, harus sehat, Mas.
Apa yang paling jadi concern Tiffany?
Tidak hanya anak itu kemudian diberi makan.
Saya memiliki kesadaran bahwa.
Nanti kalau tidak ada yang mengambil atau terakhir jumlahnya berapa.
keputusan presiden jenderal tni maruli simanjuntak msc
Kalau yang untuk higienis, terutama dari mulai proses pengolahan makanan itu jangan sampai terkontaminasi oleh kotoran, sudah pasti seperti itu.
Tetapi di pekan kemarin itu minyak mulai koreksi lumayan banyak.
Terus kita mengajarkan tentang APBN terkait penggunaan APBN.
Pengakuan dari MR lah yang membuat polisi menetapkan Yosep beserta istri muda dan dua anak tirinya menjadi tersangka.
Alhasil airnya meluap.
Atau pertanyaannya kapan sebetulnya Indonesia boleh menaikkan tax ataupun
Itu dua sih basic needs dari masa ke masa.
Pak, tadi Anda katakan memang selain faktor ekonomi yang belum stabil, cash flow sangat menjadi hal yang utama di perdagangan yang menggunakan kris ya.
Ketika Federal Reserve mulai melakukan penurunan tingkat suku bunga mereka.
Yang ada di jalur Gaza, mereka saat ini mengalami.
At paying off their debt than actually saving.
Keaslian bangunan dan lambang Syarikat Islam termasuk tulisan Arab di bagian depan atas bangunan.
Saat ini memang banyak customer Indonesia yang sangat suka produk lokal dan sangat menghargai dan mencintai warna kulitnya yang mungkin kuning langsat atau sawo matang.
Anda akan dibuat merasa seolah olah.
Di bundling misalnya kalau membayar kris ada diskon atau sebagainya.
Menyimpulkan bahwa keterjangkauan adalah yang terburuk yang pernah terjadi.
Ditambah lagi ada pemandangan Gunung Fuji di sini.
Jadi ini kalau begini terus.
Selain nilai akademik yang selalu berada di posisi 10 besar,
Necessarily a great environment for her.
Memaksa setiap sendi kehidupan beradaptasi, termasuk di sektor pendidikan. Jika biasanya kegiatan belajar tatap muka menjadi hal yang umum, kini aktivitas belajar berpindah ke dalam rumah dengan
Lalu bagaimana pemerintah Indonesia bersiap menghadapi guncangan ekonomi pada tahun 2023 mendatang?
Vaksinasi juga digelar sebagai langkah antisipasi meningkatnya pasien COVID-19 setelah perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Over 70% of the items being found in
Para pemenangnya akan mendapat hadiah gulali dan bermain di wahana papan luncur.
Jadi menurut relawan Projo dengan Pak Jokowi.
Apa namanya kayak ojek atau mungkin makanan segala macam, nggak ada istilah apa namanya sih untuk chat segala macam ya.
Tentunya sangat cocok untuk anak-anak.
Dan tidak ada urgensinya ya untuk kemudian meninjau atau mengevaluasi PTM kembali.
Really nation leading, particularly in terms of plastic.
Nah, salah satu yang mereka selalu menjadi perhatian adalah terkait dengan nilai daripada bagaimana menjalankan bisnis di Indonesia.
Itu isi dari Kalimosodo itu penuh dengan filsafat, ilmu-ilmu tentang baik buruk seperti itu. Iku ilmu sang.
Satu-satunya cara untuk mencegah kemungkinan terjadinya pandemi.
Nah, tapi ternyata ekonomi Amerika nggak jadi shutdown.
Jadi saya kira bahwa belanja online itu adalah permanen, Mas Ferdi. Ya.
Impor pakaian bekas berdampak pada gempuran terhadap produk lokal, di antaranya menghantam industri dan produk tekstil dalam negeri.
Semuanya serba canggih dari toiletnya, tempat sampahnya, dan airnya juga bagus.
I think it's really important to break it down and do what.
Untuk percepatan penurunan stunting.
Dan yang kemudian selanjutnya adalah bagaimana kebijakan terkait perlindungan barang di dalam negeri.
Profesor Mitchell mengatakan keadaan tabungan rumah tangga saat ini disebabkan oleh keputusan kebijakan moneter yang disengaja.
Agar terasa garing ketika disantap.
Karena kalau kita lihat partai yang sejak awal mendukung Prabowo Gibran sudah diberikan pos-pos kementerian yang jumlahnya sudah ditentukan begitu ya? Sedang dibicarakan semua.
Nah, satu jalan memang akhirnya melalui peningkatan penerimaan negara khususnya pajak.
Dan masih banyak lagi.
Menurut IDAI, kasus diabetes pada anak meningkat hingga 70 kali lipat sejak tahun
Tapi sesungguhnya perlu kami sampaikan terlebih dahulu, Mas Yuda.
Kurangnya pilihan sewa telah memaksa Michaela tinggal.
Ya, saat ini memang kita sedang anomali. Kita tahu bahwa beras ini saat sekarang belum masa panen.
Kedokteran forensik, luka-lukanya itu apa yang disebut dengan percobaan bunuh diri.
Jadi ibaratnya saya membantu dengan mempermudah lah.
Kita bakalan buat di sini ada tim sawi putih isi ayam.
Cantik ala Korea menginvasi hingga jadi tren kecantikan masa kini. Apakah kamu ngikutin?
Pasien-pasien ini apa memang mereka punya keinginan untuk serupa dengan artis-artis Korea Selatan?
Selama beberapa hari itu, Panca ternyata tetap berada dalam rumah dan menutup diri.
Bahkan hingga 200 truk bantuan per hari.
Di mana khusus di jalur Gaza bagian utara tempat kami tinggal.
Nah, kemudian bersama dengan warga mencoba kembali untuk menggedor ataupun mengetok pintu tersebut, pintu rumah itu.
Di Natale mengatakan ini adalah contoh kemenangan cepat.
Dan terbatasnya jaringan sosial atau hidup sendirian.
Jumlah kamera dalam penggunaan Video Assistant Referee atau VAR di pertandingan final IPE Liga 1 U20 kali ini memang lebih sedikit bila dibandingkan saat Piala Dunia U17 tahun lalu.
Sehingga orang tua rela mengeluarkan dana dalam jumlah besar.
But overall, Australia is a very dry country with much.
Berperan aktif mencegah DBD melalui gerakan Satu Rumah, Satu Jumantik.
Saya diizinkan untuk melihat sebentar bangsal tempat Panca dirawat dan dimonitor.
Mungkin di antaranya ada pengenalan terkait tentang Kementerian Keuangan.
Melihat penyebab terjadinya kematian.
Sementara bagian utama masjid memiliki 4 pilar utama yang diberi nama Sokoguru yang tingginya mencapai 17 meter.
Menyusul perpanjangan gencatan senjata antara Hamas dan Israel.
Dan pos Kemenko ditambah menjadi 7 Kemenko.
Mulai masak karena kalau kita sakit hepatitis.
Baik, ini berarti Anda sudah menjadi pihak yang menolak begitu ya, tegas mengatakan nanti jika ada rapat membahas soal iuran pariwisata ke tiket penerbangan.
Tapi aku nggak tahu kalau misalnya yang sampai harus perawatannya lama dan segala.
Nah, barang bukti ini nanti akan kita kirimkan ke back office-nya.
Aku dulu pernah kena sakit hepatitis itu waktu SMA.
Penumpang baik WNI maupun WNA.
card loss di bawah dua ribu tujuh puluh
Agar lebih tahan lama.
Belum bisa mewujudkan misalnya.
Walaupun ada dissenting opinion oleh tiga hakim MK.
Ketika ada gejala, ketika ada tes, tolong segera melapor.
Alasannya untuk menghargai sejarah, karena ikan ini merupakan peninggalan wali yang telah berjasa menyebarkan Islam di wilayah Kuningan, Jawa Barat.
Artinya dari pengembalian yang ini izin penegasan dari Pak Dirdik juga.
Dilakukan seperti itu, kemudian berurutan kepada anaknya yang kedua dan anaknya yang pertama.
Karena kalau kita lihat memang sampai membaca kebutuhan anggaran negara.
Nah, saya punya data dari Bank Dunia ya.
Oke, dan dampak syaraf ini juga bisa menambah risiko untuk mereka dengan comorbid?
Untuk masuk ke dalam cungkup Sunan Kalijaga.
Baik menggunakan roda 2 maupun roda 4.
Hai, Tiffany, selamat malam.
Prosedur ini bisa dilakukan sebelum operasi untuk
Ya, yaitu harga yang dicantumkan terkait dengan nilai kepabeanan barang yang diimpor.
Apakah pengawasan dan juga penindakan yang dilakukan pemerintah ini belum maksimal?
dan rasio tabungan rata rata itu mengerikan dari enam puluh ke hampir dua ratus
Kami bahas bersama ada Hanung Harimba Rahman selaku Deputi Bidang Usaha Kecil dan Menengah Kementerian Koperasi dan UKM.
Apa yang berlaku di wilayah Anda.
Andaikan dia mundur, dia harus mengerjakan banyak sekali pekerjaan dalam waktu yang sangat singkat.
Tapi kalau sifatnya tuh lebih.
Karena kebutuhan pokok itu kan barang yang menyangkut hajat hidup orang banyak dengan skala pemenuhan kebutuhan tinggi.
Mereka tidak bisa mencari solusi dari sosok.
Dulu memang tidak dilarang, tapi banyak pembatasan.
Untuk itu, Dirjen Disdukcapil akan bersurat ke PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi agar melakukan hibah belangko KTP.
Menggunakan alat bantu pijat yang bisa dengan mudah dibeli di toko-toko olahraga.
Dan yang terakhir adalah pola sanitasi yang ada di rumahnya juga.
Dr. Grant Blashki, seorang penasihat klinis kesehatan mental.
2 minggu lalu MR yang kemarin datang ke Polda mengaku dia sudah mengakui perbuatannya, namun kami masih ragu.
Indikator Politik Indonesia ini melakukan survei pada 23 November hingga 1 Desember.
Pembangunan jalan seperti itu.
It is concerning that fewer and fewer people are able to save and have a buffer.
Guna menghindari kerumunan, pihak manajemen telah berkoordinasi dengan pihak Trantib Kecamatan Larangan.
Potensi wabah di Australia, meskipun kecil kemungkinannya.
Setelah menjalani penelitian selama 11 tahun, Niva berhasil menawarkan solusi preventif untuk mendeteksi penyakit jantung.
Kita bisa Gunung Kidul aja. Gunung Kidul luas wilayahnya 46, sekian persen.
Di antaranya berubahnya bahasa tubuh,
Bagi para tenaga kesehatan.
Tetapi harus bisa dimiliki.
Di sepanjang dinding rumah-rumah warganya terdapat mural kaligrafi.
Menurut saya sih karena ini baru saya lihat pertama kali juga ya, menurut saya cocok sih. Karena memang mungkin.
Dan juga upaya yang kita lakukan adalah dengan sosialisasi.
Selain tadi adalah imbal hasil obligasi Amerika tenor 10 tahun yang menyentuh angka 5%.
Mau lihat miniatur-miniatur dunia.
Bansos, penggerakan ASN itu benar ada atau hanya hayalan atau hanya opini gitu.
Berintegritas, presisi, adil, dan benar.
Yang merupakan pemilik rumah sakit dan persatuan gereja.
Besar kemungkinan P3 juga akan merapat ke koalisi dua.
Kasus ini bermula pada Desember 2022 ketika putrinya dijemput mantan suaminya dari sekolah di Jakarta dan dibawa ke Solo tanpa pemberitahuan.
Sri Mulyani, Basuki Hadimuljono hingga Retno Marsudi santer terdengar akan mundur dari kabinet pemerintahan Jokowi.
Sajian kuliner tradisional kedua yang mendatangkan cuan berlimpah di sekitar pasar tradisional adalah nasi sambelan Mak Yeye.
Manu ingin melihat masyarakat lokal berkembang.
Karena prinsipnya tadi dengan cuci tangan, dengan melakukan higiene sanitasi yang baik.
Balita yang berusia 15 bulan ini pun mengalami muntah dan diikuti demam tinggi pada keesokan harinya.
Kebijakan dari pemerintah dan otoritas BI itu menjadi.
Oke, krisis kepercayaan ini rasanya jadi pekerjaan rumah besar.
Baik, Ibu, ini langsung saja nih terkait dengan new normal ini.
Hingga runtuhnya kerajaan tersebut.
Dimulailah koordinasi dengan kejaksaan yang baik.
Pihak Kejagung langsung melakukan penggeledahan di suatu lokasi.
Karena tadi fokus orang investasi inginnya di utara.
Nah, dengan otopsi ini maka terkonfirmasi.
Dan setelah lolos seleksi, baru mereka akan menaruhnya pada situs atau website jual beli mereka.
Di Semarang, Jawa Tengah, para pedagang telah diberitahu distributor bahwa kenaikan harga 3 kali lipat akan terjadi pada pekan ini.
Masjid Agung Demak menjadi satu-satunya bangunan megah peninggalan Kerajaan Demak.
Jadi dua-duanya tumbuh dan dua-duanya nanti akan secara permanen itu akan punya proporsi.
Fikri Adin, Lastonga Pebro, CNN Indonesia.
Ya, bertahun-tahun saya itu menggunakan motor berbasis bahan bakar minyak.
Dan kadang para konsumen bisa mendapatkan barang atau produk yang sudah tidak lagi dijual di toko aslinya.
Terus yang kedua, ada tren di mana tadi saya bilang green tourism.
Untuk menjanjikan 5,6 juta dolar dalam anggaran mendatang.
Sehingga realita angka itu kami dorong pembangunan ke selatan.
Bayangkan saja kalau bandeng ini harganya cuma 10.000 aja.
Kita akan lihat bagaimana perkembangan kemudian dinamika media shifting yang ada di Indonesia.
Itu juga cuma hanya bisa maksimal 10 orang.
Siapakah tokoh yang paling pas untuk menggantikan Sri Mulyani?
Kalau saya sih biasanya pakai cobek ya, pakai ulekan.
Di Australia terdapat lebih dari 50.000 taman kota.
Karena tidak mungkin menetapkan tersangka.
Paling tinggi adalah pasangan Prabowo dan Gibran.
Dengan banyaknya restoran-restoran fine dining.
Tubuhnya dipenuhi cacar sehingga dirawat intensif di rumah sakit swasta di kawasan Pantura.
Mondar mandir ke kamar mayat.
Year said that they believe that.
Larangan terbaru terhadap plastik tampaknya akan membawa Australia pada jalur yang jauh dari sampah.
Terus kemudian dihentikan di tengah jalan. Gak banyak yang ngamuk juga tidak sedikit begitu. Bahkan yang sudah sampai di tempat, Mbak, di desa, itu polisi, Babinsa, Babin Kamtibmas.
Merupakan alkulturasi budaya Hindu Jawa dan Islam.
PSSI dan PT Liga Indonesia baru menerapkan teknologi Video Assistant Referee atau VAR pada final Elite Pro Academy Liga 1 U20 yang berlangsung di Stadion Manahan Solo.
Saya bahkan sebenarnya meniti karir saya.
Dan apa pun, siapa pun yang akan menggantikan Ibu Sri Mulyani.
Supaya ada informasi tentang Caten itu alamatnya di mana.
Kalau sekali dan belajar, pasangan ini belajar dan gak mau lagi, berarti itu insiden.
Ebony Johnson dari National Retail Association mengatakan bahwa pelaku usaha retail di Australia.
Gempa bumi yang terjadi membuat kerusakan bangunan tersebar di 8 kecamatan.
Jadi 4,7 sampai 5% itu di atas pertumbuhan ekonomi global.
Ya. Nggak boleh ada yang mendefinisikan standar kecantikan selain diri kita sendiri.
Bang Deddy, Ketua DPR sekaligus Ketua DPP PDI Perjuangan Mbak Puan Maharani tampak sangat akrab dan kompak dengan Presiden Jokowi di KTT WWF ke-10 kemarin.

Ataupun yang inflasi yang disebabkan oleh pelemahan rupiahnya itu sendiri.
Ditambah lagi rekornya sekarang kan cukup bagus ya.
Tahunan banget, udah 15 tahun yang lalu.

Seperti kemarin lawan Korea itu kan tekanannya berat ketika kita sudah leading.
Terjadi sell off obligasi di Amerika karena bunga tinggi.
Ya, tentunya SMAK 1 ini seperti menjadi batu loncatan karena SMAK 1 juga menyediakan klub-klub akademik.
Jadi satu produk itu hanya satu.
Kami telah menerima laporan hasil penelitian terhadap kredit-kredit bermasalah di LPI tersebut.
Betul sekali, kami terima masukan dari masyarakat untuk kami pertimbangkan.
Sampai sekarang harganya kalau tongkol tok 17 tambah telur 20.
2.3.4.
Efek jerah itu akan mengurangi apa namanya penyelundupan ini, saya pikir.
Baik, saya ke Mas Hanung terlebih dahulu yang mewakili pemerintah ya.
Pemerintah perlu berbuat lebih banyak.
Karena kita memiliki tujuan yang sangat berbeda.
Karena kelaparan, sang induk orang utan yang berusia 25 tahun ini terpaksa membawa anaknya hidup berpindah-pindah hanya untuk bertahan hidup.
Terhadap bangsa ya untuk.
Berpotensi membahayakan manusia dan infrastruktur.
Jadi polanya adalah polanya begitu, Mas Ferdi.
Ini ada rekomendasi kuliner legendaris, manis, dingin, dan juga tentunya menyegarkan yang patut.
Menurut dokter spesialis kulit Mardati Ganjardani,
Ditetapkan keputusan Presiden Republik Indonesia ini.
Programs that are run where there's a high proportion of non-English speaking.
Sampai titik itu memang nyambung juga.
Setelah dirujuk ke dokter jantung anak dan mendapatkan pengobatan intensif selama 5 hari di rumah sakit,
Terkenalnya juga waktu maju jadi bupati gitu.
Dulunya kolam ini diperuntukkan sebagai sumber air bersih bagi warga sekitar.
Aku pernah treatment kayak facial gitu.
Kami menghitung dengan kenaikan yang agak lebih tinggi sedikit, 12,5%.
They can still fit. And that would represent the safest option for that child rather.
Saya pikir nggak ada masalah ya.
Kita juga sampaikan di situ ada yang dilakukan eksaminasi.
Konstitusi yang kita jaga itu dibengkokin.
Make a difference, but also harness.
Some people have very long torsos and less long.
Mengetahui peraturan dan beberapa tip etiket praktis.
Pada Rabu 18 Oktober 2023, penyidik Ditreskrimum Polda Jawa Barat menyatakan telah menetapkan 5 orang tersangka.
Iya, menarik memang kalau misalnya ecoprint itu kan dari daun-daun, ya kan.
Tetapi yang kami dengarkan dapatkan bahwa memang terpisah ya.
Para orang tua ini kesal lantaran rumah mereka dengan lingkungan sekolah berjarak kurang dari 1 km dari syarat maksimal zonasi adalah 1,8 km.
Itu akan membuat mereka sangat kesulitan karena mereka biasa main dengan zona marking.
Saya dulu begitu ngurus project saya.
Oleh Presiden Republik Indonesia.
Negara bagian yang terkena sinar matahari juga akan melarang pelepasan balon massal.
Bulan Oktober beliau sudah mengakhiri masa jabatan.
Dan yang penting adalah ya dia pakai yang mana dan ingredientsnya apa.
Desi Aritonang, Maria Oktober, Jakarta.
Yang paling banyak menyerap tenaga kerja.
Jadi kita memang harus terus bersapa.
Hal apa saja yang perlu diperhatikan? Yuk kita cari tahu.
Tapi ya sampai sekarang belum ada yang bisa menentukan nih COVID-nya itu gejalanya akan berhenti sampai COVID-nya selesai.
Yang terlihat seperti aslinya.
4 hari Panca berada dalam satu rumah dengan jasad anak-anaknya.
Sebenarnya dari Juli akhir itu sudah menurun jauh.
Kini, usaha nenek berbuyut 10 ini dibantu oleh cucunya sekaligus belasan karyawan.
Kita sebagai warga sangat merasa terbantu dengan kehadiran Jumantik karena dengan demikian kita juga bisa mengontrol kebersihan rumah.
Terus kalau yang punya minimarket atau kasirnya ditanyain.
Up to stop household spending, well, they
Namun, masih banyak orang yang kesulitan untuk berhubungan sosial.
Dan juga lain-lain. Alhamdulillah kami berjaya masuk dan rasa sungguh bahagia sekali.
Bangga, senang bisa masuk, bisa langsung nyekar di makom Eyang Sunan Kalijogo Raden Said.
Itu karena support dari Ibu Sri Mulyani.
Dalam sehari, kedatangan penerbangan internasional bisa mencapai 15 hingga 20 penerbangan.
Dan alhamdulillah sebetulnya kita sudah masuk ke level yang lebih tinggi.
Jadi ada merah, ada hijau. Nah, itu warna-warna yang kita inginkan.
Itu sudah mulai naik gitu, 3 minggu sebelum Ramadan.
Edukasi terkait pencegahan stunting sejak dini dan pemberian asupan makanan.
Erna menelpon anaknya sebelum final dari Tanah Suci karena sedang menjalankan ibadah umroh.
Tapi yang jadi perhatian saya adalah ini nggak pakai tepung sama sekali.
Apakah yang dilakukan nanti adalah menyelamatkan korban KDRT?
Terutama dengan menggunakan program-program pemerintah.
Perjalanan klinis penyakit Kawasaki dibagi menjadi tiga fase.
Yang pernah ya juara, mereka punya track yang bagus.
Untuk pencegahannya, jaga sistem kekebalan tubuh anak karena imunitas anak di bawah 5 tahun masih belum sempurna.
Terlebih dari daerah padat hunian itu, ini masih disebabkan karena listrik dan kompor gas.
Karena anak saya juga dia menikmati selama sekolah di sini dengan berbagai kegiatannya. Jadi dia emang antusias untuk sekolah setiap hari.
Di salah satu tempat wisata di kawasan Puncak Bogor.
Tapi ini bukan tidak mungkin kita bisa patahkan rekor-rekor Uzbekistan ini.
Tinkerlust sendiri akan menyeleksi terlebih dahulu.
Dan saat ini di tempat saya berdiri merupakan tempat di mana setiap pakaian sudah melalui proses screening.
Lalu banyak masalah-masalah yang mendasar juga.
Sebagai Kepala Staf Angkatan Darat.
Australia adalah sebuah benua yang luas dan bergantung pada lokasi geografis tempat Anda tinggal, terdapat banyak variasi dalam bentang alam, kondisi iklim, dan cuaca.
Kayak Korean treatment dan skincare.
China tergantung penanganan COVID.
Udah, iya, ditendang berdua, langsung jebol.
Tetapi kalau untuk kecantikan sendiri, apakah dia cocok dengan fitur mukanya dan lain-lain.
Di mana ukuran-ukuran yang termuat di dalam statistik itu adalah
Tapi tujuannya adalah keadilan.
Namun, tak sedikit pula yang mencari alternatif lain dengan menyekolahkan anaknya di sekolah swasta.

Avoid political stress from harsh economic policies.
Tugas pemerintah makanya menjaga apa mewujudkan keadilan sosial.
Oke, saya terakhir kembali lagi ke Mas Anung.
Menikmati wahana lainnya seperti papan luncur dan snow tube atau ban luncur dengan panjang trek sekitar 40 meter.
Yang diracik dipercaya memiliki cita rasa yang lebih khas dibanding yang menggunakan peralatan modern.
Kali ini saya mau mencoba grill platter.
Ikatan Dokter Indonesia mencatat setidaknya 645 anak mengalami diabetes.
Di mana memang di tempat kami berada saat ini hanya 2 km saja dari perbatasan Israel.
Dan kabupaten ini menyumbang 40% dari total luas hamparan tambak di Provinsi Jawa Timur.
Bahwa data itu memang waktu itu tidak kredibel.
Kita tahu Pasar Senen itu kan penjualannya import pakaian bekas semua.
Kemudian diserang oleh militer Israel.
Dan kemudian mungkin solusi keduanya ya wakil.
Yang melaporkan adanya arus masuk ke kota.
Dan kemudian kalau uang ini terus dikembalikan, bagaimana kasus proses penyidikan ke depannya?
Atta misalnya, yang harus dirawat inap di rumah sakit karena menderita disentri akut.
Dan ekskulnya juga di sini aku bener-bener, makanya aku bisa jadi wakil ketua OSIS di sini, aku bisa jadi wakil ketua ekskul.
Jadi ngomongnya 60%, 70%, 80% gitu.
Untuk aku membeli yang baru gitu. Nggak baru juga sih, aku juga kalau beli barang pre-love juga.
Jadi masyarakat kemudian di tahun 2023 tidak perlu khawatir apakah kemudian lapangan kerja akan tetap banyak tercipta.
Menunjukkan keterjangkauan sewa bagi masyarakat berpenghasilan rendah.
Reference dari Star Wars yang udah ada tuh seperti apa gitu kan.
Mengelilingi langit di atas.
Karena menurut informasi yang saya dapatkan ini harga dari produsen juga melambung cukup tinggi ya, sampai 20 hingga 30%.
Alhasil karena dituntut cepet, udah langsung kita ikhtiar sama suami, udah nggak apa-apa.
Keberhasilan proses kemoterapi tergantung pada beberapa faktor.
Yang lebih parah terancam resesi ekonomi global.
Karena pilihan-pilihan dua model atau blended ini kan akan diterapkan ke depan gitu ya.
Untuk menjamin jalan yang aman bagi warga Australia dan orang lain yang terjebak di Gaza.
Nah, ini biar tenaga kerjanya kuat, tapi upahnya rendah.
Yang memang merupakan cadangan beras pemerintah yang dialokasikan kepada retail modern.
Di Reskrimum Polda Jawa Barat, MR mengaku bahwa Yosep merupakan eksekutor pembunuhan.
Akhirnya saya sudah keluar dari Cungkup, jadi.
Ya, saya diperbolehkan untuk melihat sebentar saja bagaimana situasi di ruang tahanan dan ruang pemeriksaan yang ada di ruang Melati RS Polri ini.
Ini kalau kita hadapkan kan lalu tidak ketemu angka statistiknya.
Kita tahu saat ini semuanya serba terbatas, akses nyaris tidak ada dan listrik juga sudah mulai susah didapatkan.
Sebagian warga berbelanja rutin untuk keperluan sehari-hari, namun tidak sedikit mereka yang datang guna memanfaatkan potongan harga.
Biasanya kondisi ini disebabkan karena mengalami paparan sinar matahari secara langsung dalam waktu yang lama.
Dengan deltanya, maka ketika swab diambil, bukan ketika dirilis oleh pemerintah.
Bung Akmal, ini kan nanti melihat Uzbekistan begitu yang belum pernah kebobolan dari babak penyisihan.
Kamera yang dipasang di Stadion Manahan Solo.
Oke, selain meningkatkan kewaspadaan terhadap gejala khususnya bagi orang tua di luar sana.
Tingginya peminat barang preloved atau barang bekas yang diperjualbelikan secara online atau daring.
Bahkan juga ada yang berbentuk yang lebih besar itu ya, batu lumpang.
Semoga para pemain bisa tampil tanpa beban.
Atas nama Letnan Jenderal TNI Maruli Simanjuntak MSc.
Hal ini menjadikan Paiton sebagai co-firing terbesar di Indonesia.
Alhamdulillah saya setelah dua kali masuk, saya ada mimpi gitu.
Karena kelumpuhan itu bisa merambat naik ke atas.
Dan penanggulangannya aku sampai masuk ke rumah sakit.
Usai menyebut pembagian bansos seperti zaman kerajaan.
Sehingga kemudian tidak berasumsi kemudian ada sanksi.
More moderate income households as housing becomes.
Perang ini tidak hanya meninggalkan ketegangan geopolitik.
Mohon maaf betul, sampai ada yang meninggal.
Sampai sudah masuk tetapi justru.
Pedagang menyebut kenaikan ini akibat tingginya permintaan telur ayam untuk berbagai
Harus bisa tampil bak selebritas Korea Selatan dengan gaya mereka, dengan tampilan wajah mereka.
Ya, kalau kita lihat Blitar dengan aglomerasinya termasuk Tulungagung, Trenggalek, Kediri ya.
Pesan pertama ketika makan daging itu adalah empuk, gampang banget copot dari tulangnya.
Masalah besar yang Tiongkok hadapi itu ternyata lebih merupakan sektor properti ya.
Which is at risk of disappearing by 2100 if
Karena chef tentunya punya tips nantinya untuk orang tua.
Di tempat tersebut ia bertemu dengan Inggit Garnasih.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sebagai mahasiswa pada 1 Juli 1900.
Sedangkan untuk jilbab mulai Rp120.000.
Di mana kemudian anak-anak ini berada?
Karawitan ini dikelola oleh tingkatan Demang, di tingkat desa, di tingkatan kecamatan.
Atau misalkan masyarakat kurang teredukasi bagaimana cara mengatur pola makan sehat.
Betul, baik. Terima kasih Pak Saipullah, Kepala Pemberdayaan Dinas Gulkarmat DKI Jakarta.
Sementara kalau di TikTok itu yang penting raw talent gitu kan.
Perpres nomor 55 tahun 2019 tentang percepatan program kendaraan bermotor listrik berbasis baterai.
Ya seharusnya dimasuk. Iya. Alasannya apa dari pihak sekolah tadi? Ya salah di titik koordinat aja, Pak.
Desain untuk subsidi tepat sasaran, tetapi memang roadmap-nya pelaksanaannya baru di tahun 2025.
Seiring dengan makin tingginya isu lingkungan hidup dan perubahan iklim.
Banyak banget orang yang sengaja pergi ke Korea Selatan.
Karena masih cukup besar jarak data yang dirilis oleh pemerintah untuk varian Delta dengan ketika spesimen itu diambil dari seseorang.
Ada juga pemudik yang mengeluhkan kenaikan harga tiket untuk kendaraan roda.
Tentunya kita harus tahu kandungannya apa.
Ataupun pada saat mengerjakan tugas yang diberikan oleh gurunya di rumah.
Tapi yang jelas dalam proses penyidikan tempo hari.
يوم داخل يوم جوه يوم جاي.
Untuk menerangkan hasil otopsi tadi itu.
Intention to assemble and perhaps protest will be subject to searching powers where we.
Walaupun agak jauh tapi usaha.
Everyone has their own, I suppose.
Saya juga nggak inget ya apakah saya juga secara.
Nah, itu percobaan untuk bunuh diri.
Nah, ini emang butuh penanganan khusus nih.
Tidak ada, karena keadaan shower air itu nyala.
Menurut Michelle, pemilik ruko, penyewa ruko yang merupakan pemilik ratusan kucing dan anjing ini diketahui bernama Esther.
Mengenai global financial market.
Kasus-kasus baru ini mengetahui dari mana mereka dapat infeksinya.
Tahan lama dan bisa dikirim keluar kota.
Menurut Kunto, sang supir langsung diminta dibawa ke polsek terdekat untuk diamankan dan bertanggung jawab atas kecelakaan yang melibatkan 12 kendaraan ini.
Apalagi Pak kira-kira faktor-faktor yang mempengaruhi rupiah terdepresi beberapa waktu ini Pak?
Ini sebenarnya mungkin bagi sebagian orang.
Sesuai dengan asas peradilan cepat, kami mohon untuk di waktunya 3 hari ke depan.
Pajak pertambahan nilai ini sampai 2% seperti yang direncanakan sekarang?
Jangan lapar mata ya, belanja barang yang benar-benar Anda butuhkan.
Mau masuk, maka harus disiapkan.
Sudah dilakukan bedah unicross terhadap hewan hewan yang mati.
Sementara itu, Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM merilis 5 merek obat yang diduga mengandung cemaran etilen glikol dan dietilen glikol.
Aku mengganti ibu tahun 2000, harganya 1.500.
Dan ini sudah memasukkan faktor bahwa ada masalah properti di Tiongkok. Gitu.
Konteks Rakernas besok itu adalah.
Pak Irwan Anwar, Kombes Pol Irwan Anwar, Kapolrestabes Semarang.
Yang bisa saya ceritakan di dalam itu, di dalam cungkup ini ataupun juga ruangan makam ini.
Sementara itu untuk anak-anak di bawah usia 12 tahun ini.
Ya, seperti di tahun ini kan kita melakukan program penanganan COVID, pemulihan ekonomi yang akan selesai di tahun 2000.
Iya, kayak demam kan itu tren dari sana juga.
Tentang spekulasi yang katanya sensitif itu.
Hal ini menyebabkan sengketa lahan yang akhirnya terselesaikan pada tahun 1991 dengan bantuan pemerintah.
Gagal membawa putrinya yang berusia 12 tahun pada Selasa siang.
Kanker dan tumor yang menyerang saraf.
Jika memang harus beraktivitas di luar ruangan.
Kenaikan penjualan kue kering akan semakin terasa.
D dari wilayah Subang, kemudian dari polsek setempat yang ada di Jawa Barat.
Dalam episode Agen Perubahan ini, kita bertemu dengan Manu Prijoni.
Jadi menurut saya ini kepanikan sesaat ya yang membuat mereka keluar. Ya.

Tidak meninggalkan. Ini biasanya ibu-ibu itu kadang-kadang sedang memasak.
Hal ini menjadi kesempatan bagi e-commerce untuk menjaring banyak konsumen dengan memberikan program yang menarik.
Pak Anies juga, Pak Prabowo apalagi.
Tapi bener banget kayak ada social pressure sekarang.
Akan lebih banyak orang tinggal di kota karena dua hal.
Melakukan komunikasi sampai ke tingkat
Tapi ada juga beberapa wilayah misalnya yang di luar Pulau Jawa karena harus lewat kapal tentunya, pengapalan beras itu.
Rasio tabungan telah menurun dari sekitar 11.
Oh, ternyata yang diikutin itu goalsnya aja.
Dashcam dengan lensa lebar ini ditempel di kaca depan mobil.
Tapi kalau kita simak pernyataan dari dissenting opinion MK kemarin.
Kena Mas Yai. Paling dikangenin itu rasanya kayak gimana sih?
Nah, kalau kemudian kaitannya dengan Pak Muhaimin, kemudian juga Mas Anies.
Kemudian yang khas lagi adalah matanya merah.
Pak Juri, dulu ini yang tergenang ini lahan apa? Ya.
These changes are world first and
Memasuki tahun ajaran baru, orang tua mulai mencari sekolah untuk putra-putri mereka.
tapi sekarang kita melihat orang orang yang berpengalaman mungkin ada rumah rumah di mana ada dua orang yang berpengalaman
Namun kemudian hasil konfirmasi kami itu dipastikan surat itu adalah tidak benar.
Mengurangi tingkat depresi, serta dapat mencegah kanker dan diabetes tipe 2.
Jadi tidak akan terlepas untuk wayang tersendiri.
Yang kita lakukan untuk menyediakan.
Institut Teknologi Bandung atau ITB.
Data dari BPS ada gap cukup besar.
Yang kita data ada 3 saja yang tidak sesuai dengan ketentuan.
Sebagai distributor wilayah Indonesia Timur, Robi Kristianto pun merasakan peningkatan permintaan.
Kebijakan baru di mana mereka minta agar supply chain-nya tidak 100% tergantung daripada China.
Masuk ke kami ketika kami melakukan rapat-rapat di DPR. Misalnya di komisi saya komisi 3.
Dia akan mundur dari jabatannya sebagai Menteri Ekonomi.
Yaitu dengan terapi imunoglobulin intravena.
Hampir 1.000 ton per hari, faba sisa pembakaran ini diproduksi oleh PLTU Paiton.
Dan saya kira banyak pelaku usaha impor secara personal pun juga tidak memahami ini.
Sebenarnya saya catat ya, saya punya catatannya anggota Dewan Pakar Asosiasi Perusahaan Penerbangan Nasional Indonesia, Alvin Lee.
Sehingga yang awalnya itu dana desa itu hanya bisa digunakan untuk misal 100 meter.
Dan ada sektor yang pertumbuhannya.
Jadi baik beras, jagung, sagu, kedelai, garam, daging, telur, susu, sayur sayuran, hingga ikan itu bebas dari PPN.
Barat. Lonjakan harga bahkan mencapai Rp30.500 per kilogram. Imbas kenaikan ini, telur ayam pecah
Reza Siregar, Angga Cita Kesuma, Depok.
Kesannya murah saja, tapi untuk kualitasnya ini terabaikan.
Nah, dampak yang utama misalnya ketika kenaikan PPN tentu masyarakat membeli barang jauh lebih mahal.
Tentunya kita akan menunggu dan juga menantikan bagaimana nantinya pergerakan yang dilakukan oleh pemerintah dalam menangani kasus ini.
Mulai dari perangkat hukum hingga ke keluarga dekat.
Ke mana? Apakah sesuai dengan imajinasinya?
Anda sempat juga teman-teman mengkritik ya.
Dan dilaporkan memang pada pasien anak ini gejala.
Dan jadi kalau anggapan IKN dibangun dari utang itu salah ya, Pak?
Saya mau mengajak Anda untuk bersantai.
Pembelian dari Amerika Serikat dan Jepang juga sedang dalam proses.
Ini Mas Yuda yang mungkin diskusi awal bagaimana.
Dan di seluruh provinsi di Indonesia.
Para pemilik lahan seperti May mendapatkan makanan gratis.
Kita lihat seperti apa dan mudah-mudahan semuanya menjadi bagian persiapan yang demi kelancaran kita dalam menerapkan.
Tapi kalau di Inmendagri 48 itu cukup banyak sebenarnya.
Jadi yang biasanya kami jual dalam periode 10 hari itu 20-an, 30 unit, sekarang menjadi hampir 60 atau 50.
Kemudian untuk pengawas dan review desain.
Mengutip cnnindonesia.com, simbol semangka pertama kali muncul setelah perang 6 hari pada 1965.
Lalu, perubahan tekstur kulit dan warna kulit juga akan terjadi apabila tidak menggunakan sunscreen atau sunblock sebelum keluar rumah.
Seperti yang terjadi pada kasus sepatu kena denda bea cukai 31 juta rupiah ini?
Apakah ini menunjukkan mulai ada percobaan perbaikan hubungan antara PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi?
Melalui formulir yang dapat diterima langsung oleh kelurahan.
Sehingga menjadi kurang terawat, bahkan hilang ditelan zaman.
Agar PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi ini bisa berkomunikasi?
Protection, but also ease of use.
Karena keunikan-keunikan itu orang menyebutnya menjadi anomali.
Tapi yang pasti, aplikasi platform digital media sosial silih berganti, kita akan bahas bersama Yoris Sebastian.
Orang langsung begitu dapat THR itu langsung intensi belanjanya tinggi.
Bermula 10 tahun lalu, Sabri memberanikan diri membuka industri rumahan.
Jagat Kala bukanlah satu-satunya agensi yang berkecimpung di ranah penyelidikan detektif swasta.
Baru diumumkan siang ini, apa pendapat Pak Suparji melihat urgensi konfirmasi atau pernyataan ini diumumkan kepada publik pada siang ini?
Tapi pokoknya aku udah lama deh aku di sana.
Buat 2 sampai 3 titik yang dilubangi dengan cuplik atau alat pahat yang terbuat dari baja.
Ya, pertama kita meminta pemerintah daerah provinsi dan kabupaten kota menunjuk ya rumah sakit rujukan untuk penanganan hepatitis akut berat ini.
Jadi dikarantina dulu selama berapa waktu dan sebaiknya tidak merayakan itu dengan arak-arakan.
Inilah, India pun berani menolak TikTok misalnya, kenapa kita enggak?
Untuk masuk di Golkar karena bagaimanapun.
Terjadinya tindak pidana pembunuhan berencana.
Ini seperti koalisi gemuk, kabinet menjadi majemuk, akan menjadi pemerintahan yang bersifat kompromistis.
Perjalanan dari Kampung Garungsang menuju kaki Gunung Angsana naik turun dan melewati beberapa sungai kecil. Itu semua bentuknya.
Ini mengapa standar kecantikan Korea jadi tren di Indonesia.
Serta menjadi faktor pendukung kesejahteraan masyarakat.
Sementara kita ingin menghimpun dana sekitar 100.
Sepanjang perjalanan menuju lokasi panen, di kiri kanan saya terlihat tambak ikan bandeng.
Mulai jam 12 sampai isuk.
Aman di sini antara lain misalnya untuk kasus-kasus bukan termasuk kasus yang misalnya punya riwayat keguguran berulang.
Alat dan bahan bakunya sama dengan yang digunakan membuat cobek.
Tapi di satu sisi juga mungkin Bantul terkendala pariwisata juga accessibility.
Hari ini adalah hari Jumat Pon.
Jadi ini sekaligus juga mengklarifikasi bahwa kita tidak akan membebani biaya tambahan untuk tiket pesawat.
Jadi harapannya dengan otopsi yang dilakukan sampai berulang ini.
Atau sekitar 750 ribu bal.
In how we fit into a seat.
Tambahkan sedikit merica untuk memberi rasa pedas, namun masih ringan bagi anak-anak.
Memang wajar juga kalau banyak pos-pos kementeriannya. Gitu.
Nah, kita mau share dong, Mas.
Satu sisi kami memang ingin mengakomodir sebanyak mungkin elemen politik bangsa ini demi terciptanya kerukunan.
Kalau dari awal PKB punya keyakinan.
Dengan pelemahan rupiah tentunya ada dampak inflation ya.
Kalau pertama, sebenarnya semua orang memiliki definisi cantik yang berbeda.
Keluarga di circle terkecil lingkup rumah tangga.
Bermain ski dengan panjang trek 20 hingga 40 meter dan menikmati pemandangan Gunung Fuji dari chairlift.
Dan juga untuk memastikan bahwa kompor yang digunakan ya.

Menaikkan harga per porsi tentu berat bagi para pelaku usaha.
Kalau kita pakai sunscreen tuh ya melindungi kulit kita gitu dari paparan sinar matahari, apalagi cuaca kan kadang-kadang nggak kondusif gitu.
Ya, mungkin kelebihannya juga kalau es podeng saya itu dicampur ada tapenya sedikit, makanya.
Kayaknya minyak mungkin udah lama apa ini.
Be a message of rejection to Indigenous Australians. Quite.
Dari sisi gas rumah kaca menurun, dari sisi sulfur atau SOx juga menurun.
Dan yang kemudian yang kedua, saya kira tentu ini juga perlu dibuat sistem yang tadi lebih sederhana.
Is approaching a home.
Untuk target sendiri kita sih menargetkan kurang lebih 1.800 orang dalam sehari.
Bagaimana Anda melihat dengan indeks konsumen ini?
Saat motor terkena banjir, biasanya air akan masuk melalui knalpot, karburator, atau busi.
Karena sebenarnya kita belanja untuk momentum Lebaran dan Ramadan itu tujuannya adalah untuk kemudik gitu.
Detektif swasta di Yogyakarta telah memulai bisnis ini sejak 2012.
Menanyakan kondisi putra-putrinya, namun Panca menjawab mereka sedang di rumah kerabat.

Sehingga masuk ke dalam klasifikasi yang kita sebut sebagai pending klasifikasi.
Dengan memastikan bahwa itu di-deliver.

Ya itu juga saya melihatnya kan pernyataan subjektif Mas Deddy gitu ya.
Ya, di antaranya pastikan untuk peralatan-peralatan listrik dan penggunaan listrik yang ada di tiap-tiap rumah itu sesuai dengan ketentuan.
Kita kendala unit, Bu. Kita kehabisan sampai ini. Kehabisan unit motornya, ini kita masih menunggu dari pabrik.
Bu Khofifah sudah seperti mentor.
Yang tentunya akan mendorong inflasi kita bergerak naik.
Anda akan dikenakan tarif mulai dari 12 hingga 20 ribu rupiah per wahana.
Kami berharap bahwa protokol kesehatan ini masih sangat efektif untuk bisa mencegah baik itu hepatitis akut berat maupun juga untuk COVID-19.
Has declined by more than 20% since 1970, leading to a stream.
Ya, kelihatannya perubahannya tidak akan radikal ya, tidak akan berubah total.
Ataupun penurunan sedikit, tetapi outlook-nya tetap positif.
Atau ingin lebih cantik dari apa ya?
Mereka peringkat keempat dikalahkan Australia.
Bentuknya sama kayak bikin lumpia.
Affordable housing. To do that, we actually need to get governments back.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dihadapkan kepada bisa ratusan ribu yang akan kita hadapi.
Kewaspadaan orang tua ya tentunya untuk memperhatikan kebiasaan cuci tangan pada anak-anak terutama.

Kaitannya dengan Proklamator Republik Indonesia Soekarno.
Toilet umum yang asri, ramah lingkungan, serta dilengkapi fasilitas teknologi modern.
Kita juga sebagai warga negara bisa memajukan Indonesia begitu.
Our parks are like people's backyards, so we have signage that encourage.

Syekh Rama Haji Lengan sama Syekh Abdul Muhyi Pamijahan.
Dan memilih tas yang lebih tebal dan dapat digunakan kembali.
Yang pertama itu terkait dengan memang importasinya dilarang.
Dan juga terus memantau terkait dengan regulasi pajak bea cukai.
Untuk momen hari tanpa bayangan. Pada
Sekolah juga melakukan mapping terkait kesiapan orang tua ya.
Apakah akan mengajukan eksepsi atau tidak.
Tempat ayah mereka ditemukan dalam kondisi lemah.
Inilah yang kita inginkan, yaitu pemerataan.
Profesor ekonomi di Universitas Newcastle, Bill Mitchell mengatakan rasio tabungan memang berfluktuasi dari waktu ke waktu.
Kami sudah menerima masukan dari masyarakat.
Dan apakah ada overlap satu sama lain atau tidak.
Kemudian PMI manufaktur kemarin data yang ada di perindustrian itu di 50.
Hal serupa Saudara PD lakukan kepada anaknya yang ketiga.
Yang menyampaikan bahwa upaya-upaya yang harus dilakukan dalam rangka untuk mencegah terjadi kebakaran.
Namun setelah mendengar teriakan dari korban yang bernama Amel.
Nah, jadi dengan keluarnya data ini, pasar sekarang memperkirakan Federal Reserve itu mungkin baru di ujung-ujung.
Ini hanya disebutkan diselesaikan oleh kantor pusat, Bea Cukai.
Gimana kehidupan di Eropa.
Sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini.
Karena ada indikasi bahwa demand dari US itu, puncak demand di US itu sudah berakhir.
Kami bahas bersama Kartika Maharani, dokter spesialis saraf RSCM.
Saya pikir yang disampaikan dulu cukup relevan.
Kemudian apakah barang itu juga kita produksi di dalam negeri.
Roni mengatakan tanggapan dari pihak Eliezer akan disampaikan pada pembuktian mendatang. Indarwati. Ricky Rizal Wibowo, dan Kuat Ma'ruf
Bu Sri, kalau Anda melihat sejauh ini kondisi demokrasi seperti apa, Bu?
Dari pemilihan cangkangnya tadi itu juga harus yang muda ya.
Dan penyesuaian secara terus-menerus.
Sudah tertutup rapat, jadi berasnya nggak luber atau keluar dari cangkang ketupatnya.
Berpandangan lu gua N ya masa kita mau paksa-paksa kan begitu.
Yang paling populer adalah sop janda dicetuskan oleh seorang wanita bernama Darmi tahun 1990.
Oleh Presiden Republik Indonesia.
Termasuk program makan siang gratis ini belum tentu kementerian mana gitu ya? Ya.
Karena mereka yang memiliki cadangan beras pemerintah.
Seorang bapak tega menghabisi anaknya yang baru berusia 9 tahun.
Ya tadi masakan kadang-kadang kita kan nggak jual, apa dijual nggak laku, nah, itu akan menjadi beban juga gitu kan. Nah, apalagi nanti ditambah dengan 0,3 ini kan sangat membebani kami.
Ada kalau dari segi heritage artefak tulisan tangan juga.
Satlantas Polresta Jambi telah mengirimkan 75 surat tilang elektronik.
Lipat kita repot dari jualannya. Harga mie produksi pabrik dan rumahan di Pasar Gudang
Masuk ke politik gitu ya.
Dan Punjurnya adalah puncak Cianjur. Cianjur.
Nah, kalau dari soal skincare, apa memang secocok itu dengan wajah-wajah Korea Selatan yang kita tahu udaranya di sana sejuk begitu ya, lembab?
rasio tabungan rata rata itu mengerikan dengan membeli beli

Kalau di harganya naik sekian persen.
Nah, baru peristiwa kedua ini yang kita tangani sekarang dapat digagalkan pengiriman.
Ini bisa dibuktikan dengan adanya pilar-pilar yang ada di dalam masjid ini.
Sebagai contoh misalnya, kenapa kita semua selalu menyebut anomali atau paradok.
If households are highly indebted, which
Gresik dan ikan bandeng seakan dua hal yang tidak terpisahkan.
Kemudian pola makan jadi harus juga dilihat.
Saya tuh kalau udah ketemu yang namanya cabai ulekan ya, pakai nasi.
Berdasarkan pemeriksaan, polisi menduga cekcok suami istri ini disebabkan masalah finansial.
Asalnya bukan dari tiket pesawat.
Jadi di dalam itu cukup gelap dan juga memang harus mengikuti aturan-aturan yang ada.
Jadi perlu di packers dulu ke 5 kilo karena retail tidak pernah jual beras eceran atau beras yang dalam karungan.
Ketika kuda-kuda sudah aman, siap dan kuat, perlahan angkat kedua tangan ke atas. Boleh, udah nyiapin, angkat kedua tangan ke atas.
Dan diterbitkan oleh Springer Nature.
Saya kira ini banyak hal menjadi penting untuk kita cermati dari kasus-kasus yang terjadi viral.
Yang terpasang kamera dan terhubung dengan back office.
Ya juga itu belum bisa disampaikan ya benar atau tidaknya.
Laporan yang diterima oleh Ganjar 2 hari sebelumnya.
Tapi seiring berjalannya waktu, mungkin dengan konten-konten seperti ini jadi banyak juga yang sadar kalau yang enggak itu enggak benar gitu.
125,2 ya. Di atas angka 100 ya kita lihat memang.
Sebelum dibuka, Edi beserta rombongan Sentono dan ahli waris lainnya duduk di depan pintu cukup.
Dan itu dinilai cukup mempermudah mereka.
Nah, sanksi ini memang diatur begitu ya.
Kemudian tadi di contoh Mbak Megi di awal, ada juga kasus yang membawa emas kan.
Di mana beban untuk tiket pesawat ini tidak bisa dikaitkan dengan selain daripada penerbangan itu sendiri.
Sehingga ketika Anda tiba, Anda langsung bisa menjelajahi Singapura.
Oke, berarti nanti kita ketemu di episode.
Penjaminan infrastruktur. Kita banyak perusahaan.
Karena skincare skincare Korea yang sekarang dan mereka udah gigantic company dan mereka tahu they will distribute it worldwide.
Rata-rata ikan bandeng yang dipanen berukuran 200-500 gram.
Enak, terus kemudian kita sambalnya itu pedes banget, terus sayurnya, terus apa ikan apa bumbu hitam itu, telur ikan itu mantep banget.
Brotoseno ini sebelum dia kemudian memulai petualangannya, inilah dia bentuknya.
Oke, Anda tadi nggak menjawab pertanyaan saya soal komunikasi dengan Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan itu masih perlu nggak untuk diperbaiki?
Kayaknya tren kecantikan ala Korea ini dianggapnya mungkin sebagian orang berlebihan.
Ruang hijau ini berfungsi sebagai tempat untuk berjalan-jalan dengan anjing.
Urge people considering entering the city on Sunday to reconsider. The powers we are considering authorising will include any person who attends Hyde Park on Sunday.
Silakan untuk meninggalkan tempat press conference.
Beragam wisata religi dapat dinikmati di Jakarta.
Berkualitas dalam arti bersesuaian.
Diedarkan lewat e-commerce dan sebagainya itu membuat efek jera.
Let's go. Let's go. Let's go!
Kalau kemoterapi kan begitu diberikan dia menyebar ke seluruh tubuh.
Yang dimiliki, perhatian yang terpecah dari rutinitas dan kewajibannya.
Dan ada juga beberapa responden yang memang tidak menjawab.
Ini adalah bagian dari konsekuensi yang harus ditanggung.
Hari ini mengenai dirayu cantik ala Korea Selatan.
Guna kepentingan alat bukti serta menjamin integritas petugas Polri di lapangan.
Jadi tolong rekan-rekan bisa membedakan secara terang kedudukan uang ini harus bisa kita dudukan dengan tepat.
Konteks ini tentu kita hanya
Jadi kalau kemudian kita bicara obat rindu.
Merasakan betul perubahan lingkungan yang terjadi.
Bahwa kita ingin memberikan kepastian kepada publik.
Laporan itu disusun oleh Zoe Thomaidou.
Di Lembaga Survei Indonesia.
Kalau bicara tadi disampaikan bahwa Uzbekistan ada di atas Indonesia.
Nah, tanggapan Mas Redma sendiri dengan apa yang sudah dilakukan pemerintah bagaimana?
Kemudian juga menentukan nama-nama siapa yang akan pindah itu dengan kementerian masing-masing.
Kalau bicara kemudian kooptasi misalnya.
Jadi tidak ada mediasi untuk bisa dikatakan tetap berada di lingkungan Selama ini sudah diamankan.
Tentu kami melihat bahwa kami masih berharap ya.
Nah, yang kita tidak inginkan seperti pengalaman Olimpiade Tokyo, kemudian Piala Eropa.
Kasus di Jagakarsa ini menurutnya.
Beberapa kasus yang dilaporkan saat ini adalah sebenarnya sebagian besar kasus-kasus yang mengalami perawatan di rumah sakit ya.
Yang penting sudah vaksinasi lengkap.
Hanya tadi saya juga menggarisbawahi Bu Nur Hamidah.
Terjadinya kekeringan yang lebih sering dan parah.
Segala peraturan perundang-undangan.
Seperti Tambora dan daerah dengan penduduk yang cukup padat ini masih menjadi titik-titik yang harus diwaspadai. Ya, ya.
Yang sebenarnya sanksinya yang sudah digariskan oleh undang-undang kita.
Setelah Raden Fatah diangkat menjadi sultan oleh para wali.
Adalah di daerah Kapuk Penjaringan.
Kerja-kerja pengawasan ini kan belum dilakukan.
Gimana, Mas? Coba di brief kita, Mas.
Satu-satunya adanya di Minimania Puncak.
Tapi kadang-kadang belanjanya itu lupa gitu.
Lokasinya, keberadaannya ada di area Rumah Sakit Cikini.
Nantinya siapa nih yang gantiin Rafael Struick yang mungkin sepadan gitu?
Dan mereka kan tidak menutup kemungkinan mereka tidak tahu bahwa kita pakainya karena kita 10 layer dengan.
Dan sekarang terbantu dengan hadirnya alat bukti baru hasil.
Terutama dalam hal bantuan sosial.
Sehingga kemudian tidak ujuk-ujuk saya kira dianggap bahwa semua barang yang diimpor itu harus dikenakan.
Ini tadi yang disebutkan oleh Pak Jaksa Agung bahwa kita berusaha untuk melakukan bersih-bersih tadi ya.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian menjabat sebagai ketum partai.
Jadi kalau dulu orang semua orientasinya bangunan itu ada di utara, di Sleman dan di kota.
Diana Valencia, Akun Coro, Jakarta.
Tambah dok.
As in poor or deteriorating health and described it.
Karena saya pengen bukti yang jelas gitu kan.
Untuk yang berdiameter 50 cm atau lebih.
Proyeksi mereka kan kita tumbuh di 4,7 sampai 5%.
Di tengah situasi pemilu seperti sekarang, situasi kampanye seperti sekarang.
Kalau dari lakon Bimo Suci yang tadi dimainkan oleh ataupun juga dilakoni oleh Mas Iksan.
Indeks keyakinan konsumen ini kan survei yang dilakukan ya.
Tidak hanya aparat penegak hukum, stakeholders, aparat pemerintah.
Dan ini memang intinya adalah kelainan pada pembuluh.
Lalu dikatakan Mas Gibran nggak paham jumlah penduduk Indonesia hanya 270 juta. Datanya, iya.
Itu kan minuman. Bukan itu sebenarnya.
Semua keluarga sedang berada di kamar. Ketika ada gempa pada lari keluar, tidak masuk rumah lagi ketika ada gempa.
Dan tadi saya juga sempat melihat kamar yang lain juga banyak retakan dan juga atap yang rubuh.
Lebih tinggi dari kampungnya, maka kampung yang di depan ini, rumah-rumah itu ketinggiannya.
Mengenai Pak Jokowi tidak di PDIP.
Bebas bahan pengawet, mulai dari santan, gula merah, serta buah durian. Khas Banjarnegara.
Wajahnya dipukul, bahkan ditendang.
Itu karena banyak bidang yang dikerjakan oleh satu kementerian.
Menurut Kompol Yosi, semua berawal dari adanya KDRT yang dialami istri Panca, Ibu DM.
Dan pembunuhan yang tidak berencana.
Km dari objek wisata Waduk Darma ke arah barat di ketinggian sekitar 700 meter di atas permukaan laut.
Kalau seandainya tidak memenuhi syarat untuk hamil karena HB-nya rendah,
Ngerti kan? Tapi adalah bagaimana kita bisa membuat namanya diri kita cukup mentally strong dan kita memiliki pendirian yang cukup kuat.
Menyebabkan neraca kapital dan finansial kita mengalami defisit secara keseluruhan.
Jadi itu yang jadi basis begitu. Kalau misalnya orang dikenai PPN itu karena basisnya konsumsi, kalau memang secara umum.
Ia kini tinggal bersama ketiga anak dan ibunya di rumah yang perlahan tenggelam.
Jika transparansi tidak ditegakkan begitu ya.
Efek jera dilakukan, maka orang-orang tidak akan melakukan kembali.
Baik, kami akan menanti regulasi dan juga mengikuti.
Nah, biasanya dengan perawatan beberapa hari dia akan bisa sembuh sempurna ya.
Jadi gimana, Anda mau tetap treatment ala selebritas Korea Selatan atau mungkin tadi kayak Tiffany, produk lokal aja udah juga kece kok sekarang ya.
Sebelum keberangkatan, Anda juga wajib mendownload aplikasi Trace Together milik Singapura.
Dalam keterangan tertulis kepada cnnindonesia.com, Kepala Disdukcapil Pemerintah Provinsi DKI Jakarta, Budi Awaludin menyatakan,
Langganan dong, sudah lama sekali.
Ah, aku cantik apa adanya, jadi nggak ngerawat kulitnya dan segala macam. Jadi.
Yang lebih besar. Places like botanical gardens where you can't.
Jadi penanganan kasus ini kita bagi dalam tiga penanganan.
Itu kan harus makan makanan yang sehat.
Dari lembaga survei Poltracking Indonesia, ini kita lihat Prabowo Subianto berada di urutan pertama dengan 45.
Insang dan isi perut merupakan sumber bakteri paling besar pada ikan.
Namun sejumlah ahli epidemiologi justru khawatir dengan terminologi new normal pada wilayah dengan PPKM level 1.
Nah, di kita media sosial, dia juga jualan. Perang belanja.
PPDB ini kan online ini sudah berlangsung tahun sebelumnya ya?
Mendalam karena kami akan menghadapi.
Di Pasar Pucang, Surabaya, Jawa Timur, beberapa harga komoditas pangan juga terpantau mengalami kenaikan.
Nggak bisa keluar. Jadi hati-hati yang makan mie banyak dari gandum, besok harganya 3 kali lipat itu.
Tertariknya karena memang dari segi
Awal tahun. Nah, jadi kita juga sekarang kan lagi mempersiapkan untuk
Small landlords.
Mereka ada stoknya sekitar 2 ribuan.
Kemudian juga untuk peletakan tabung dan sebagainya itu.
Cuma nggak dibilangin ini udah lama apa ini gitu.
Ini mudah-mudahan Dinas Pendidikan sudah melakukan mapping gitu ya.
Dan setiap harinya terus bertambah.
Tetapi kalau kita lihat beberapa kementerian sepertinya kok tidak cocok kalau digabung.
Penyebaran agama Islam Kabupaten Kuningan adalah peninggalan Syekh Rama Haji Irengan.
Sebuah laporan baru oleh Anglicare Australia.
Namun, bagi orang yang mengalami kesepian kronis,
Peziarah yang datang ke sini yang pertama adalah ngirim doa.
Bagaimana sistem izin untuk sesi pelatihan pribadi.
Baik itu bersama tim Korea Selatan maupun dengan tim Indonesia.
Nah, deep tissue massage itu udah pasti sakit.
Bahkan terakhir kemarin di Menko pun sekitar 2 minggu yang lalu kita bicara hal ini. Gitu.
Pertumbuhan GDP itu akan turun.
Makan makanan rumahan padahal lagi nggak ada di rumah alias lagi ada di warteg.
Kadang-kadang saya ambil elemen dari hayalan-hayalan saya yang emang udah lama gitu.
Dan ini juga masih dalam fase assessment dari FIFA, sehingga memang kondisinya kita akan melihat apakah terjadi sesuatu yang memang.
Dalam semangkuk sop janda versi pedas kurang lebih ada 40-50 cabai yang terhidang dengan 4 potong iga daging sapi.
Ya, saya kira selama satu tahun belakangan terutama ya.
Dan lagi kalau kita lihat ya, Mas Aldi.
Dengan melakukan survei lebih dari 45.000 listingan.
Menjaga kesehatan otak, jantung, liver, dan pencernaan.
Bisnis yang merupakan milik orang tuanya yang akhirnya diturunkan kepadanya.
Dari jabatannya sebagai Kepala Staf Angkatan Darat.
Penanda bahu yang terdapat pada semua kursi mobil yang memenuhi standar Australia.
Dan saya garis bawahi sekali lagi bahwa tidak akan membebani masyarakat.
Atur nafas, lalu angkat kaki ke atas dan turunkan ke bawah secara perlahan.
Balik lagi kayak tadi, karena untuk menurut aku nih, apalagi kita di Indonesia kan etnisnya macem-macem ya.
Bagi sebagian orang, sebagai seorang Muslim, berziarah ke makam Sunan Kalijaga bahkan sudah menjadi sebuah kewajiban.
Ditemukan obat yang namanya fomepizole.
Nah, ini proses penyelesaian.
Dan untuk barang bekas atau pre-love,
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Rania Yalob untuk SBS News.
Hewan-hewan ini yang diangkut melalui truk kala itu.
Nah, kita ada program dalam rangka upaya itu.
Beruntung, lokasi usaha Ida berada di kawasan Pujasera.
Kejadiannya ya di bawah situ tuh.
Kepercayaan para pelanggannya.
Tokoh-tokoh itu memang hanya ada dalam novel dan komik fiksi.
Karena kan banyak yang tanpa gejala, banyak yang merasa pada saat terkonfirmasi, enggak kok, nggak ada gejala, baik-baik aja.
Dia merupakan ahli dalam bidang influenza dan penyakit menular baru.
Tajam. Astaga, astagfirullah.
Jadi saya pikir saya lihat di internal Kemenkeu banyak yang potensial.
Tahun warga Jakarta Timur ini tak bisa menahan kesedihan setelah petugas Pengadilan Agama Surakarta.
Yang memang khusus menjual barang-barang pakaian bekas impor ini.
Koordinator PPKM Jawa Bali Luhut Panjaitan menyatakan Singapura bukan menjadi salah satunya.
Kita tidak hanya bicara tentang formalistis hukum.
Dan keamanan pangan di Universitas Sydney.
Mas Silvester, kalau lah dikatakan angket pemilu ini hanya untuk sebagai evaluasi pemilu 2024 begitu ya.
Bagi yang ingin tampil maksimal saat Lebaran, tidak ada salahnya mencoba songkok lukis batik Nusantara ini.
Mohon maaf di rumah sakit.
Setelah masuk itu untuk pertama kali masuk harus masuk ke dalam.
Urutan pertama masih ditempati oleh Prabowo Subianto.
Anak-anak Panca yang berusia 1, 3, 4, dan 6 tahun.
Memiliki kekhasan sambal mentah yang pedas, sayur ubi, terong rebus,
Sehingga tidak terganggu dengan suasana di luar ruangan.
Ke 3M ya mungkin ya. Atau 5M ya.
Fakultas Bangunan, Air, dan Jalan pada masa itu.
Berbagai usaha telah dilakukan oleh Juhri dan warga lain.
Kemudian ada telepon dan sebagainya, terlupakan gitu kan ya.
Ini justru akan menjadi sebuah mesin pertumbuhan ekonomi.
Kelas 1 kan, dia kelas 2. Terus kakaknya.
Tapi kalau dilihat penilaian dari tiga lembaga internasional.
Aku mungkin karena aku very logical person, jadi kayak ya udah nggak mungkin lah ya gue jadi Bae Suzy gitu.
Nanti saya akan kalau kembali lagi ke Jakarta, saya akan bicara lagi dengan Pak Mahfud dan juga Pak Irfan.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.

Diawali dengan mengolah buah aren lokal.
Bahasanya ada bahasa statistikanya namanya desil.
تم استغلالها هنا في مركز الإيواء في مساعدة الناس.
Kabupaten Demak atau yang juga dikenal sebagai Kota Wali.
Misalnya di depan telinga, terus baru kita cocokin di seluruh muka.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 29 November.
Memotong buah dari tangkai tandan buahnya.
Yang penting juga buat mereka yang sudah sembuh dari COVID, tapi untuk waspada terhadap gangguan saraf dan juga otak ini, dok.
Yang dikelola oleh warga setempat.
Ia menyebut setiap hari omset 1 sampai 1,5 juta bisa ia kantongi.
Menurut kamu kenapa standar kecantikan ala Korea jadi tren di Indonesia?
Yang bahkan salah satu dari mereka pun kepalanya sudah hancur setengah.
Jenis bunga yang menjadi favorit yaitu miniatur rose, pansy, dan French marigold.
Jangan takut untuk ada kesan memanggil pemadam kebakaran bayar.
Jadi mereka mencari tempat-tempat yang bisa menyepi, escape.
Menurut Menteri Kesehatan Budi Gunadisadikin,
Kita mengelola dana ini dengan penuh transparansi.
Have a bit of herby flavor. Some are a little bit fruity, some have a bit.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.
Mencekik ikan, lamun, dan karang.
Australia Selatan dan Australia Barat akan menjadi.
Imigrasi Suta mencatat total 67.567 orang yang masuk ke Indonesia melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
The southwest that has hot, dry summers. The east coast has a temperate.
Ini terus terjadi terutama di wilayah Jakarta.
Pay attention today, and we deal with that tomorrow. And I want to get the focus on this team. Was a magnificent performance from all the 11 players. Pencoretan nama Ronaldo bermula kala dirinya menolak bertanding saat melawan Tottenham Hotspur pada Rabu lalu.
Karena ada sebelumnya anak balita seusia beliau, anak saya, itu ada 5 titik pembengkakan jantung.
Seperti sindrom carpal tunnel dan kelumpuhan saraf.
Ketiga, cek oli, apakah kemasukan air atau tidak.
Mengunjungi rumah, siapa pemiliknya, alamatnya di mana, bak apa yang dimilikinya, apakah terdapat jentik nyamuk atau tidak.
Dan karena ada sawinya,
Karena kemudian ini kan seolah-olah DPR ini tidak ngapa-ngapain nih.
Sebab selama digunakan untuk membuat cobek, pahat biasanya akan menjadi sedikit bengkok.
Apakah gabungan saksi dengan surat?
Selain itu, tekanan dalam sport massage juga lebih kuat dibanding massage relaksasi biasa.
Yang kedua adalah karena harga satuan untuk masing-masing.
Restoran ini menawarkan beragam makanan dari
Mas Yoris sudah bergabung di CNN Indonesia Connected Trending Corner malam hari ini.
And a little bit of smell, of course, some flowers have.
Selama belasan bahkan puluhan tahun, ratusan kepala keluarga di RT 10 Kampung Teko
Tidak, hari ini sekitar 6.900-an.
Tidak. Dan saya bawa anak saya juga loh pernah. Anak saya pun juga bilang, oh mama pantas sama papa sering.
Dari situ warga mendapatkan tambahan pendapatan.
Biyen pertama dodolan iku modale piro?
Karena kalau misalnya ngelihat orang Korea tuh emang kulitnya wuh gitu kan.
Selama proses pra pemilu sampai kemudian setelah pemilu berlangsung.
670, stop loss di bawah 2540.
Karena cukup besar keterlambatannya, ada yang sampai 126 hari ya terlambat untuk dirilis.
Mas Anung, seperti yang tadi sudah disampaikan bahwa memang banyak celah tentunya yang harus dilihat dan juga ditindak begitu.
Saat memilih destinasi, pastikan daerah yang Anda tuju memiliki aksesibilitas yang baik dan mudah dijangkau.
Jika harga mie instan benar-benar mengalami kenaikan hingga 3 kali lipat.
Masjid Agung Demak telah menjadi ikon dari kota Demak.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Warga Australia menggunakan lebih dari 3 ton plastik setiap tahunnya.
Tepatnya di Desa Medangsari, Kecamatan Pangkalan Lada,
Ya, memang pertama begini ya.
Polisi terus mengumpulkan bukti dari tersangka yang dikenakan pasal pembunuhan berencana.
Tanpa ada kecausan dan tanpa ada keributan.
Sehingga kami memilih untuk mengungsi ke Rumah Sakit Indonesia.
Dan bentang alam kita terhadap iklim yang kering.
Ganjar dan juga Prabowo.
Reducing evaporation. In rural areas, people can rehydrate the
Target kita 1710 sampai 1830.
Untuk menyalurkannya sehingga merata.
Jadi sekarang treatment-treatment di klinik dan pasien-pasien yang memiliki persepsi kecantikan tertentu datang ingin mengubah penampilannya.
Jadi nggak nyesel pindah dari.
Nah, mesti diingat bahwa yang namanya flawless ini artinya dia bebas dari masalah kulit.
Menaikkan pangkat satu tingkat lebih tinggi.
Dan kemudian tindak pidana yang jungto.
Bang Panel, kalau dari PDI Perjuangan sudah men-state bahwa lo gua N dengan Pak Jokowi.
Kita tidak ingin negara kita menjadi negara yang chaos.
Siapa yang akan dipercaya oleh para.
Karena kalau misalnya make upnya sebenarnya nggak jauh beda.
Artinya pandemi yang ada sekarang dibandingkan pandemi sebelumnya itu membutuhkan waktu 20 sampai 30 tahun.
Dan itu adalah mimpi kita bersama yang memang harus kita wujudkan bersama.
Akan terlihat yang pasti harus ada demam nih. Demam.
Ada tidak alat bukti, itu yang kami lakukan.
Memasak iga sapi relatif lebih cepat dibanding mengolah bagian lain.
Dan saya kira kalau bisa lebih murah.
Dan bisa terus mengembangkan permainan.
Seperti apa? Yuk kita lihat ya.
Laporan tersebut menunjukkan bahwa wabah penyakit yang sebelumnya hanya terjadi di Asia ini.
Bocah kalau di sekolah ya.
Hal ini disampaikan kuasa hukum Richard Eliezer, Roni Talapesi, saat hakim meminta tanggapan dari pihak Eliezer sebagai terdakwa.
Nah, ini ada beberapa yang masih proses seperti demikian, tapi ada yang memang sudah menyiapkan dan sudah tersedia di gerai-gerai retail modern.
Ini berarti setiap 1 kilogramnya berisi 2 sampai 5 ekor ikan.
Asal muasal uang ini apakah sebagai alat bukti?
Juga nasi yang dicampur dengan pesto dari basil ditambah sayuran tumis.
Kini, polisi selain masih melakukan pengembangan untuk mengetahui peran masing-masing tersangka.
Yang ini yang kemudian mendorong ya, aliran capital flows. Ya.
Kabar tersebut diungkap oleh Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo Kamis siang.
Dan kayaknya nggak cuma kita juga yang penasaran gitu ya, warga Indonesia.
Sawi putih ini berair sehingga makannya juga nikmat.
Nah, itu memang sangat kita waspadai ya pada pasien anak dengan COVID.
Jadi memang dari PDI Perjuangan sudah lo gua N dengan Pak Jokowi begitu ya?
We're now spending more than we have ever done in the last 40 years. On
Dengan tiket pesawat yang berpotensi naik menjadi lebih mahal.
Pastikan saat kita meminum minuman dingin, es dibuat dari air matang.
Kalau kita lihat anak-anak itu sebenarnya memang banyak yang terinfeksi.
Kemudian pemerintah tentu akan menjaga tingkat inflasi.
Pingsan mereka.
Karena kan kita tahu karakter Mas Gibran.
Minggu di Idul Fitri itu langsung drop.
Kebijakan kita harus mendengarkan aspirasi masyarakat.
Inilah yang terjadi pada Basuki Tjahaja Purnama alias Ahok dengan teman lamanya, Joko Widodo.
Kalau menurut saya tempat ini cukup mewakili kondisi.
Artinya ASEAN diperkirakan tetap.
Karena masing-masing daerah ini kan status COVID-nya kan berbeda-beda.
Sedang dalam proses untuk beli dari Jepang.
Sementara untuk penggunaan faba oleh pelaku UMKM, PLTU Paiton masih terus mendorong agar kuantitasnya bertambah melalui pemerintah daerah.
Tangannya berdarah akibat disayat, darah itu yang dipakai untuk menuliskan di lantai. Ya.
Selain demi menjamin keamanan dan keselamatan di jalan raya,
Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 103 TNI.
Kita ingin membuat itu semua terukur, kita tahu bahwa ini nggak selesai dalam 5 tahun, jadi harus secara konsisten dilakukan.
Telah diproses secara profesional.
Jadi kita makan juga nggak yang kering gitu.
Kalau kita lihat Nasdem sudah negatif angket untuk digulirkan.
Proses untuk beli dari Amerika.
Jadi kita belum tahu nih seberapa panjang sih gejala ini bisa bertahan.
Presiden Joko Widodo menggelar rapat internal mengenai perkembangan kasus penyebab gagal ginjal akut.
Pastikan juga anak-anaknya harus bersih.
Berapa gitu, kalau bisa diminimalisir gitu kan untuk keringanan sebagai pedagang.
Yang sedang membahas beberapa sumber dana dari dana pariwisata yang berkualitas atau Indonesia Quality Tourism Fund itu.
Saya benci, sakit hati, dendam, cemburu, atau perasaan negatif apa pun.
Ia ditempatkan di ruang tahanan khusus.
Yaitu mulai dari pola asuhnya dari keluarga sendiri.
Karena kalau kita lihat inflasi umumnya sangat terkendali gitu ya.
Yang didorong oleh pasar kerja yang kuat.
Terdapat variabilitas dalam peraturan untuk berbagai kegiatan.
Dan dia mengatakan, siapa bilang?
Supaya bypass oksigen masuk ke paru-parunya.
Sekitar 10%, kemudian 2019 sekitar 9, dan kemarin 2020 bahkan anjlok sekitar 8.
Berkeliling sungai menggunakan kano atau perahu.
Lalu Ganjar Pranowo dan Anies Baswedan ini juga masih susul-susulan.
Satu, pergaulan internasional, networking yang cukup luas.
Jadi masih perlu kita tunggu nih seperti apa gejala-gejala.
Ya, kalau di bangku cadangan misalnya selama ini ada Ramadan Sananta dan Hoki Caraka yang sama-sama striker.
Ada yang sudah dicopot atau dikeluarkan.
Makanya mereka pakai makeup sedikit aja tuh kayak, oh udah bagus banget lah, kita ditempel lagi, ditempel lagi.
Kesentosaan masyarakat yang dalam.
Nah, inilah yang terjadi dengan dinamisasi dari harga beras premium yang ada di tidak hanya di retail tetapi juga di pasar-pasar rakyat.
Ini harus juga berdimensi melihat dong situasi kesejahteraan masyarakat.
Ya, inilah ada Tinkerlust gitu.
Ini adalah masalah antara PDI Perjuangan sebagai kontestan pemilu dengan seorang presiden yang menggunakan kekuasaannya untuk mempengaruhi hasil pemilu.
Memang menurut kami itu perlu kami dalami, ya kami tindak lanjuti.
Baterai bisa dilepas lalu diisi daya ataupun diisi daya langsung di motornya.
Jadi ini sudah disiapkan dan pemerintah sudah menyiapkan bantalan modal kerja.

Ini kita jangan kemudian.
Sektor sektor seperti garmen, kemudian tekstil, ini bagaimana Pak?
Selain makeupnya ditambahin kantong mata.
Inovasi-inovasi inilah yang menjadikan salah satu alasan bagi para pelanggan atau konsumen memilih dan berlangganan catering makanan sehat.
Times, or knowing that there's a good network of really lovely humans that I trust and love that will be there in a
Khususnya bidang pelayanan yang dilakukan Ditlantas.
Usaha lainnya adalah berdoa dan ikhtiar kepada Yang Maha Kuasa.
Kenapa ini saya kira sangat concern?
Di antaranya ibu hamil usia terlalu muda, terlalu tua, frekuensi hamil tinggi,
Meski sekali panen bisa mencapai hasil 6 10 ton, ada begitu banyak tantangan yang harus dihadapi.
Iya, secara objektif ya.
Kami harus sigap untuk menahan bagian atas dan bawah jaring agar ikan tetap berada di bagian dalam.
Selanjutnya, buah aren kemudian dicuci.
Kemudian sampai terdampak kepada warga.
Karena berisiko menekan rahim dan mengurangi aliran darah.
Kali ini fitur Australia Explained yang disusun oleh Yumi Oba akan mengeksplorasi persyaratan hukum dan praktek terbaik untuk keselamatan anak-anak dalam mobil.
Sehingga nanti akan lahir sebuah keadilan dan kebenaran.
Sehingga masyarakat tidak perlu panik, tetapi kita tetap waspada.
Yang kedua adalah pernyataan Jerome Powell, gubernur bank sentralnya Bank Amerika.
Siang, Mbak Fani, Mbak Sarah, terima kasih.
Kalau kita bicara mengenai kita dikejutkan oleh perang yang meletus antara Palestina dan Hamas pekan lalu.
Salah satu cerita yang sering dilakoni oleh Sunan Kalijaga pada abad 15 Masehi.
Kalau tadi prediksinya mungkin nggak akan bertahan lama.
Ya. Begitu Trenggono terbunuh di Jawa Timur pada saat ekspansi ke sana.
Swasta. Investors have done nothing illegal.
Yakni swab nasopharynx oropharynx.
Jadi kita lakukan dari beberapa sudut ya.
Sifatnya pribadi di sini. Ini adalah persoalan politik yang bagi kita sangat fundamental.
Masakan, terutama masakan, layanan.
Setelah dilakukan observasi di rumah sakit selama 2 hari,
Harap mengkonsumsi air putih yang cukup banyak supaya tidak dehidrasi.
Andai kata benar.
Bukan hanya harga bahan pokok yang melonjak.
Di Rakernas PDIP ini.
Denny JA masih Prabowo Subianto di urutan pertama dengan 47.
Rumah makan boleh buka sampai dengan jam 22.
Akan berdampak pada kesehatan mereka.
Dan juga bagaimana saya melihat ada interaksi antar tahanan di sana.
Setelah dinyatakan sehat, kedua orangutan ini akhirnya dilepasliarkan ke Suaka Marga Satwa Lamandau.
Ada yang memang kalau kasusnya memang terbukti maka dilakukan hukuman disiplin.
Diketahui kasus pembunuhan ibu dan anak ini menjadi heboh.
Dapat dijalankan dengan makna yang sangat substantif.
Keluar dari negara-negara berkembang ya.
Hadirnya CNC pagi hari ini sebenarnya kita mencerahkan kita semua.
Jadi saya kira karena ini importirnya sebetulnya tidak terlalu banyak.
Yang karena adanya kekerasan tadi itu.
Nah, kondisi terakhir sampai saat ini sudah mengalami banyak terapi.
Menahan laju inflasinya akan seperti apa, Pak?
Masih ya memang tidak halus yang pakai kayak mesin lah bisa dikatakan.
Dan warga Australia berusia muda.
Tapi yang delay harus dimasukkan.
Flying ash dan bottom ash sisa pembakaran dari PLTU Paiton.
Sekiranya ada di rumah paling suka agenda-agenda ngasih-ngasih santunan gitu ya, yatim-yatim, janda-janda gitu kan. Kapten Mirza merupakan satu dari tiga kru pesawat kargo Rimbun Air yang jatuh di pegunungan Papua.
Istilahnya ngantuk gitu loh pas lihat debat.
Itu sebenarnya data yang ada di pusat.
Nah, Anda kalau beli BBM untuk menempuh 50 km, estimasi
Dan kami sudah mendapat alokasi untuk beras SPHP, stabilisasi pasokan.
Di mana pada saat itu kompetitor menjual di range harga 80 sampai 120 ribu, kita menargetkan di bawahnya yaitu di 40 ribu pada saat itu. Gitu.
Pasca pencabutan status PPKM yang dilakukan pada akhir tahun 2020.
Hasil uji coba ini mendorong pemerintah berupaya mempercepat kedatangan pasokan Fomepizol ke Indonesia.
Sampai nambah nih saya sambelnya.
Beginilah kondisi kediaman kedua orang tua Esterinda Budis Gayatri. Mawon Bu.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan oleh ibu hamil yang akan beryoga.
Dia menjadi pengganti Ibu Sri Mulyani dengan beban kredibilitas yang begitu tinggi.
Bahan utama cobek ada tepat di bawah kaki kami.
Nah, sehingga kami dari Aprindo, Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia, meminta jaminan pemerintah untuk mendukung ketersediaan beras dengan komunikasi koordinasi yang intens dengan Bulog ya dan Bapanas.
Tapi kalau di Indonesia sendiri apa ngelihatnya?
Pemerintahan atau tidak.
Bahlil menyebut Ahok tidak perlu ditanggapi karena pemikirannya tidak merepresentasikan rakyat kecil.
Misalnya dia tipe kulit Fitzpatrick 5, kita mau buat dia menjadi 3 itu.
Misalnya dalam bidang konservasi air.
Lalu berikutnya, Anda harus menunjukkan bukti PCR atau antigen rapid test ART yang berlaku 2 kali 24 jam sebelum keberangkatan.
Tapi kalau bisa Anda berikan juga indikatornya tadi sudah dijelaskan ya.
Terus yang kedua meminimalisir uang palsu untuk asisten warteg dengan apa istilahnya dengan pembayaran seperti ini kan lebih efisien gitu kan.
Dari pihak Panca ada, pihak adik istrinya ada.
Ya jadi nggak apple to apple begitu.
Edible flowers ini dipanen seminggu sekali dengan masa panen sekitar 4 hari.
Kalau menjadikan rumah manusia, rumah yang bagaimana yang paling sesuai?
Sangat baik hati untuk menerima kami untuk juga menyampaikan hasil pemeriksaan dari tim terpadu tersebut.

Kurang lebih dikasih waktu 3 hari setelah koordinasi dengan pemilik ruko.
Atau terlalu kurus, maka apa boleh nikah?
Kalau dari pengamatan Dinas Gulkarmat, apakah daerah
Yang disusun oleh Rhayana Bosch untuk SBS News.
Edukasi terus-menerus sambil kemudian aksi polisional untuk menertibkan operasi justisi yang memang mesti dilakukan. Maka yang diputar balik sudah banyak.
Saya percaya dengan the future is audio.
Jutaan ton sedimen mengalir dari daerah yang terkikis ke terumbu karang itu.
Nah, kalau kita lagi jalan, yang pertama jangan asal terobos juga gitu di jalanan banjir.
Interest rate diferensialnya, perbedaan yield antara SBN kita dengan T-bills-nya Amerika.
Sehingga bila badan ikan tersentuh sedikit saja, ikan ini akan berusaha menghindar dengan cara melompat.
Jadi di Pemkab itu ada anggaran dana desa untuk pekerjaan.
Tapi kita perlu bantu rakyat nggak? Oh perlu.
Kalau Tiffany kan tadi mungkin sudah punya ketegasan bahwa enggak, saya maunya seperti ini.
Kalau musim penghujan gini mungkin 3 hari atau 2 hari sekali.
Yang mencanangkan wisata bahari ya dengan pantainya yang begitu banyak.
Kalau kita pakai satu skincare sama kita 10 skincare, tentunya kemungkinan kita nggak cocoknya jadi 10 kali lipat.
Regional Australia Institute atau disingkat RAI.
Di kawasan Cikarang, Kabupaten Bekasi.
Saat ini tengah mengikuti pelatihan sebagai anggota Paskibraka Nasional.
Namun, bagi masyarakat umum, sebaiknya mengonsumsi air dengan suhu kamar atau sekitar 16 derajat Celcius.
Tapi belum masuk kriteria yang sangat parah.
Maka kami akan dorong reformasi birokrasi kelurahan.
Setiap hari, warga negara asing terus berdatangan ke Indonesia melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Biasanya berusia sekitar 25 hingga 36.
Tentu saja ada beberapa yang saya setuju soal reformasi perpajakan.
Nah, ini sekarang udah jadi tim sawi putih isi ayam dengan saus Korea.
Bahkan sudah melewati 15 miliar rupiah per tahun.
Baginya, memasak merupakan cara berbagi.
Setiap daerah memiliki jadwal dan durasi yang tidak sama.
Atau kasus pada kehamilan di mana plasentanya letak rendah atau letak di bawah ya.
Agar proses pemulihan pasien lebih mudah.
Proses fittingnya kami diskusi terus.
Dan perkelahian data ini sudah terlalu lama.
Kalau tidak mau repot, toko kue kering juga menjajakan kue kering dalam kemasan toples.
Untuk membahas dampaknya ke masyarakat Indonesia,
Bagaimana Anda melihat ini sehingga banyak sekali investor yang beralih pergi dari Indonesia menuju ke Amerika Serikat?
Yang kita sebut sebagai kejadian luar biasa.
Proses pengupasan buah ini menjadi tahapan.
Apa perlu kita ke Korea Selatan untuk mengubah wajah?
Dari Letnan Jenderal TNI menjadi Jenderal TNI.
Kalau sekarang sudah harus membaca persentil, artinya kedalaman dan keparahan itu.
Pak, tadi Bapak membenarkan bahwa kantor Don Adam di Praja digeledah, Pak ya.
Seiring dengan penghapusan barang-barang sekali pakai yang terus berlanjut di seluruh negara.
Dari elit di dalam.
Sehingga banyak apartemen mewah di sana.
Gubernur, bupati, wali kota.
Sehingga angka kemiskinan secara statistik juga bisa diperbarui.

Acuviarta Kartabi, Kepala Pusat Kajian Ekonomi dan Bisnis Universitas Pasundan.
Ada daerah dengan nama Kampung Tambora yang sering sekali kita ketahui ada kebakaran di sana.
Kami akan buka kembali apa yang sebenarnya perbuatan itu dia lakukan.
Baik, Pak Saifullah, kalau berbicara sudah dipetakan dan sudah dianalisis titik-titik mana saja.
Kemudian di tahun 2020 itu 300 ribu.
Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran menyebut Ahok justru tidak bisa kerja, hanya bicara dan emosional jika dibandingkan dengan Prabowo.
Kepala Otorita Ibu Kota Nusantara Bambang Susantono mengatakan proyek ini tidak ditargetkan selesai dalam 10 tahun ke depan.
Lebih percaya diri, lebih bahagia hidupnya.
Udah tanda tangan, tetapi kita memang tidak bisa sendiri.
Harga motor listrik dengan kecepatan mencapai 120 km.
Jangan sampai kita terjebak dalam politik pingpong.
Ya, kalau kita bicara mengenai teknikal ini sesuatu yang menarik ya, karena IHSG masih harus menguji rentang area di level 6.747 hingga 6.820 sekaligus menguji MA 200.
Ketika saya datang ke kawasan ini, dilihat dari depan rumahnya tidak nampak kerusakan yang cukup berarti, seperti biasa saja seperti.
Apakah memang benar benar terjadi kecurangan atau ada abuse of power dan sebagainya.
Yang memang secara geografis lebih menantang dibandingkan wilayah utara dan tengah.
Jadi ada faktor diskresi, kemudian dilihat juga apakah barang itu dengan harga yang katakanlah harga beli sudah 8 juta.
Ada keperluan lain tapi belum sholat zuhur.
Usai dilakukan penyelamatan dari perkebunan kelapa sawit.
Pernah itu beli itu rasanya kayak getar gitu.
Kalau kulit sudah sehat, kita mau makeupnya less sedikit pun pasti sudah cantik dan harusnya sudah membuat diri kita percaya diri.
Teten juga mengatakan jika pemerintah perlu mengatur tentang cross border commerce.
Edible flower apa nih yang kira-kira perlu diperhatiin?
Bahkan di tahun 2020 lalu ini Dirjen Bea Cukai diperiksa Kejagung terkait impor pakaian bekas.
Pada dasarnya kita harus bijaksana.
Yang sebagian besar tidak ditemukan di tempat lain.
Baik, kita akan lihat bagaimana situasinya, apalagi ini adalah masa-masa injury time ya.
Meski belum merinci negara mana saja yang akan mendapatkan izin masuk ke Indonesia.
Kayak, oh yaudah, gue orang Indonesia, gue nyanyi lagu Korea gitu.
Setelah melewati fase akut, anak akan mengalami fase subakut yang berlangsung 10 hingga 20 hari.
Ada yang baru di Trans Snow World Surabaya.
Harusnya mengacu kepada devisa pariwisata yang telah dihasilkan lebih dari 15 miliar dolar ke atas tahun ini akan kita hasilkan.
Artinya banyak tools yang bisa dipakai asal pemerintah mau bekerja lebih bekerja sesuai fungsinya, bukan.
Diduga penyebab banjir akibat jalur drainase tersumbat pembangunan proyek.
When you compare that to 13% being recycled, that's far.
Jadi ini kan ada tiga pilar demokrasi yang sama-sama memang harus kita jaga.
Salah satunya adalah Raden Syahid atau yang lebih dikenal dengan nama Sunan Kalijaga.
Kenapa sehat? Makanya orang juga nggak bisa cuek-cuek banget ya, kayak.
Tapi mungkin aku lebih mengkiblatkan kayak misalnya, oh bagus ya ternyata eyeshadow peachy gitu ala-ala orang Korea.
Dalam proses pengumpulan fakta-fakta tadi itu.
Kalau misalnya Mas Emil jadi menteri. Iya.
Terus kemudian drop turun sekali pada waktu Ramadan, waktu Idul Fitri.
Of mid-90s, the household ratio started to fall. Households went.
Hasil dari sini, sekarang saya sudah mulai fokus di sini.
berdasarkan pemeriksaan polisi menduga cek cok suami istri ini disebabkan masalah kesehatan di rumah sakit ini
Alat deteksi itu pun mendapatkan apresiasi dari pemerintah.
Diawali pelepasan buah dari janjangnya.
Bunga-bunga cantik ini sudah selesai di packing dan akan saya bawa ke restoran.
Dan mulai mendanai solusi jangka panjang.
Kemarin mata uang Garuda bahkan terdepresiasi hampir menyentuh angka Rp16.000.
Hal itu bukanlah sesuatu yang baik bagi warga Australia.
Karena itu yang tidak apa-apa anak-anak tersebut kemudian berwisata, tetapi perlu diketahui orang tua.
Mendesain karakter-karakter baru, termasuk beberapa karakter utama.
Yang menjabat sebagai juru kunci itu harus ya.
Kalaupun ada yang mati, oleh pengurus situs ikan tidak dibuang begitu saja, melainkan dikuburkan dengan layak.
Terima kasih sekali Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Republik Indonesia.
Our summertime occurring in December to February.
Kita bisa coba dulu di bagian kecil di muka.
Dari sudut pandang psikologi ada tiga kelompok manusia.
Pencuciannya harus dengan benar, pengolahannya juga dengan api yang benar secukupnya.
Dan barang itu juga tidak diproduksi di dalam negeri.
Kita temukan mungkin pada gelombang kedua kemarin ya, waktu varian deltanya mendominasi.
Maka sosok ini akan dianggap sebagai sosok yang gagal.
Tapi kalau pressure sendiri untuk tampil bawain lagu Korea, penampilannya harus kayak Korea sih enggak ya.
Kemudian yang ketiga, pertanyaan Mbak Megi, apakah barang ini memang lebih mahal?
Akan ada peningkatan demand ya terhadap komoditas energi.
Harap untuk menggunakan sunblock ataupun tabir surya.
Termasuk yang pakaian-pakaian bekas.
Bang Deddy, jadi bahwa alasan.
Ini yang harus benar benar dihindari.
Lantaran polisi kesulitan mencari jejak tersangka 2 tahun lamanya.
Australia adalah negara terbesar keenam di dunia, namun meski memiliki luas dataran lebih dari 7,5 juta kilometer persegi, Australia hanya.
Halo Ibu, Assalamualaikum, selamat sore. Apa kabar Anda? Waalaikumsalam, selamat sore dan saya sehat-sehat saja. Ya, mumpung Hari Kartini, kami ucapkan selamat Hari
Dan yang perlu diingat bahwa tipe hidung Korea misalnya.
Dari sisi pendidikan, kami didukung oleh UIN, oleh Gajah Mada.
Kemudian pemahaman juga para pelaku importir juga kurang begitu.
Dan secara kumulatif Januari November itu sudah mencapai 50,59 miliar.
Malam-malam yang memang membahayakan atau sangat genting, kami tidak bisa istirahat di Wisma Dr. Jose Rizal.
Yang endingnya adalah upaya untuk melakukan bargaining position tadi.
Punya nilai di pasar global.
Pengguna jasa atau kliennya mulai pengusaha, pejabat, hingga instansi pemerintah.
Pada dasarnya namanya skincare itu tidak bisa kita pastikan kalau skincare dari Korea itu pasti tidak cocok sama kulit Indonesia.
Luka tusukan di tubuhnya.
Setelah itu rebus iga sapi dengan api besar hingga mendidih.
Sederhana dengan teman-teman Anda.
Setidaknya tadi kami mencoba bertanya kepada Pak Maqdir beberapa pertanyaan namun belum terjawab, mungkin bisa dibantu jawab.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pihak Kelurahan Kapuk menyebut akan mendorong pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Misalnya ada ras tertentu yang mungkin kayak rahangnya lebih lebar, kulitnya lebih gelap.
Mungkin saya akan ke Bung Akmal lagi nih.
Kastengel, kue coklat, dan putri salju Rp165.000 per kilogram.
Apakah tidak ada jadwal juga antara PKB, pihak Anda 02 mengajak Ibu Megawati bertemu dengan Cak Imin atau 02 bertemu dengan Megawati juga di waktu yang sama?
Pak Menko, langsung saja ini tahun 2023 diprediksi akan terjadi resesi di seluruh dunia.
Sama single berarti ya. Ayo, ayo.
Perannya dalam membangun kerajaan Islam pertama dan terbesar di Pulau Jawa.
Pada sisi angka kemiskinan 11,49 sebetulnya sesungguhnya naiknya.
Obesity and physical inactivity. We also know that loneliness and social
Sabtu Minggu harusnya sudah naik.
Kategori rawan kebakaran. Nah, salah satunya.
Nah, ini kan harus dunia pendidikan harus mengedukasi mereka.
Kalau filter basah, segera ganti.
Jadi memang penurunan ini sangat dibantu ya.
Kalau langkah menghilangkan air itu pertama, kalau dengan cara pengurukan nggak mungkin juga.
Kan tidak dimaksudkan untuk menganulir hasil putusan MK.
Karena dengan lebih banyaknya bangunan di sana, lebih banyaknya warga masyarakat hadir di sana, ya semakin tingginya pula.
Minyak yang dihargai dalam US dollar itu menjadi lebih mahal.
Kali ini saya mau menjajal salah satu wahana andalan.
Pengiriman ikan bandeng dari wilayah ini tidak hanya tersebar di penjuru Jawa Timur.
Mas Emil. Udah bukan. Oh enggak, soalnya udah ngeletak banget nih, Mas. Nah, saya maunya yang masaknya lebih enak.
Pernyataan yang dilandasi komitmen.
Itu tidak bisa jadi single factor.
Untuk melarikan diri dari rumah yang penuh kekerasan.
Kemudian kita juga pulang kampung kan Mbak setiap tahunnya. Jadi ya bawa oleh-oleh juga, kue-kue kering-kering kayak gini juga.
Pembiaran-pembiaran yang akhirnya sedikit sedikit.
Jadi saya kira Bu Puan bisa menempatkan dirinya dengan sangat baik sebagai ketua DPR.
Actually write down what are the essential.
Di mana Queensland mengikuti langkah Australia Barat dalam menghilangkan kantong plastik.
Iya, benar banget. Dari awal juga aku tuh pengen emang sasaran aku tuh sekolah yang emang fasilitasin banget gitu untuk organisasinya.
Ya, dan apakah dokter tersebut cukup bertanggung jawab.
Bila sekolah swasta memberi ruang bagi anak mengembangkan hobi olahraga, hal ini menjadi nilai plus yang menarik siswa mengasah minat dan bakatnya.
Terus kemudian kami juga biasanya memberikan anak kami cemilan atau jajanan.
Tak heran masyarakat Indonesia sangat hobi dengan minuman berwarna gelap ini.
However, tropical northern Australia only has two seasons.
Pagi hari ini kami bertandang ke Kejaksaan dan Pak Jaksa Agung, Pak Burhanuddin.
Hampir sama seperti sebelum pandemi.
Nah, program BLT di Kementerian Sosial atau Bansos itu masih ada 470 triliun di tahun 2022.
Jawa Tengah kasus aktifnya 10.000 lebih.
Mungkin kerabat ataupun keluarga pernah.
Direktur Eksekutif Pusat Keselamatan Jalan, menyoroti meluasnya.
Yang pertamanya hanya ikut seleksi di sekolahan, berlanjut sampai di provinsi, kemudian ke nasional.
Yang tidak disebutkan secara gamblang.
Artinya kita belum ketemu penyebabnya, tetapi yang membedakan dengan hepatitis yang selama ini kita ketahui adalah perburukan yang sangat cepat terjadi.
Diharapkan siswa dapat mengerti keuangan negara sejak dini.
Manakala lembaga yang seharusnya punya kewenangan melakukan pengawasan tapi kemudian tidak melakukan sesuatu.
WNI dari Indonesia khusus datang ke Qatar untuk nonton Garuda Muda nanti malam? Ya.
Akibatnya banyak kabel-kabel yang terputus.
Apalagi di tengah kondisi kita sedang menghadapi El Nino ya.
Perpaduan makanan dan bumbunya sangat pas di lidah.
Dulu memang namanya 10 Step Korean Skincare memang booming.
Dengan jumlah 1.500 hingga 1.800.
Yang menukar kehidupan kota dengan komunitas perdesaan.
Yang seharusnya diperbaiki untuk supaya konsumen bisa mengetahui apakah memang kalau kita beli barang dari luar negeri itu lebih murah daripada kita beli dari dalam negeri?
Bahkan saya melihat bayi menjadi korban.
Nah, ini yang menurut kami siapa yang harus menjadi tempat berlindung anak? Yang pertama keluarga.
Kalau untuk yang lain-lain, balik lagi aku kayaknya lebih cocok lokal ya sekarang.
Sama ya, kenaikan suku bunga The Fed dan juga terjadinya perang Ukraina dan Rusia.
Kenapa Komisi 2 juga diam saja?
Nanti akan diambil oleh pihak shelter dari Jakarta.
Ada beberapa versi mengenai asal-usul sop janda.
Sebagai wilayah yang terlanjur dihuni, kondisi kampung apung tidak bisa terus dibiarkan.
Yang mengangkut jenazah jenazah korban syahid dari pihak warga Palestina.
Ini aja udah berapa kali nguruk.
Kemudian Anda juga sepertinya statement Anda menempatkan Ibu Sri Mulyani sebagai tokoh kunci.
Jemuran masih berada di tempatnya.
Saya rasa beberapa juga teman-teman udah tahu lah siapa waktu itu yang.
Karena dengan lockdown itu kemarin terjadi terganggu.
Jadi kalau mau menghitung laju transmisi di wilayah.
Bahwa namanya kecantikan itu adalah persepsi pribadi.
Jadi itu yang juga.
Paid work, headed up by two people in paid work, coming to us for help. And that is new.
Akibat rendahnya kontak sosial yang diinginkan.
Untuk penyerahan simbolis Pak Jaksa Agung dengan Bu Sri Mulyani agar kelihatan di media.
Dan mencari penggantinya pun juga di waktu injury time saya kira nggak mudah.
1. Artinya sudah cukup banyak juga daerah-daerah yang sebenarnya bisa melakukan pelonggaran sesuai dengan level 1.
Reusability standard. Rather than just banning all plastic.
Berbeda dengan kondisi awal Ramadan tahun 2023 yang langsung terasa peningkatan penjualan 20.
Kalau baru jadi ya memang seperti ini sudah salah satu bentuk versi terbaiknya seperti ini.
Kemudian kemarin dia sudah meyakinkan diri untuk mengajukan diri sebagai DC.
Gitu.
Kami pikir kalau memang ini efektif dan punya banyak manfaat buat masyarakat, silakan saja.
Begitu pula dengan DM istrinya.
Saya senang karena ada satu anak.
Elsa boleh bernapas lega karena putrinya diperkenankan rawat jalan.
Jadi sisanya itu kira-kira ke mana, Pak?
Terhadap persepsi kecantikan kita sendiri.
Atas kegelapan peristiwa ini.
Itu masih jauh di atas pertumbuhan ekonomi global.
Apalagi ini juga diumumkan kepada publik.
Semua persiapan tersebut harus didukung dengan ketersediaan budget yang Anda miliki.
Practical outcomes for people in Indigenous communities.
Yang diamanatkan oleh peraturan di Australia.
Makanya tadi saya sampaikan, kami melakukan pengecekan ke kantor yang bersangkutan di kawasan Kemang.
Much of inland Australia would be in almost perpetual drought.
Atau kemudian tersangka-tersangka yang lain.
Saya kira ini yang terus kita matangkan.

Karena itu akan juga berdampak lebih tidak baik bagi negara kita.
Perlu benar-benar ketelitian kita kalau misalnya membuat kaligrafi gitu kan.
Apalagi ia juga mengalami depresi setelah kelahiran.
Itu terlepas dari itu dari siapa.
Dan memeriksa kesehatan di fasilitas kesehatan terdekat 3 bulan sebelum menikah.
Es kayaknya meleleh kayak semuanya nih badan nih. Apalagi ketemu dengan dawet Pak D, enak banget.
Nah, pemilihan tempat ini sendiri kabarnya karena di sini alasannya itu lebih tenang.
Baik Anda pengunjung taman biasa atau ingin menjelajahi ruang hijau publik di daerah Anda.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Jadi dulu mungkin mikirnya, oh mungkin itu bisa di-achieve kalau kita pakai produk-produk yang emang dari sana gitu.
Setelah itu keluarkan daging ikan dengan cara menekannya dari bagian ekor.
Jahe, daun jeruk, daun salam, ketumbar, merica, dan lain-lain. Bumbu otak-otak. Ikan bandeng memang dikenal sebagai salah satu ikan dengan jumlah duri terbanyak.
Dari sana berjarak sekitar 30 sampai 45 menit.
PKB ini kan adalah bagian dari pemerintah.
Bukan tidak mungkin akan muncul puluhan hingga ratusan.
Dengan catatan yoga dilakukan dengan pengawasan instruktur, sudah berkonsultasi terlebih dulu dengan dokter.
Dan seluruh wilayah harus seperti itu sebenarnya.
Ini adalah unsur perencanaan yang kami temukan.
Untuk membuat potongan sama rata, bisa pakai tips yang satu ini.
Bisa menjadi pandemi juga secara global melihat apa yang terjadi di luar negeri?
Pernyataan sikap tersebut juga dalam rangka memperingati Hari Kartini.
The RBA has deliberately targeted.
Mulai dari generium, dahlia, aster, dianthus, hingga
Jadi kalau sekarang ini ya seperti aku sepakat sama Mas Kunto Adi.
Ya wajar kalau misalnya ada pihak yang punya pikiran untuk memisahkan dua kementerian ini.
Tadi membuat lebih dewy, lembab, kemudian kalau dipegang lebih kenyal, kemudian juga ingin wajahnya yang V-shape.
Ternyata bukan satu orang aja.
Itu semua mengalami krisis air.
Kalau menarik pasarnya yang listener atau orang yang memang attracted to audio only sih oke lah ya.
Hal-hal yang lain yang menjadi investasi masyarakat itu belum ter.
Dengan kemampuan mereka.
Padahal peran dari kedua produk ini sangat penting untuk kesehatan kulit.
Hari ini khusus kami menyampaikan 4 debitur yang terindikasi fraud.
Perlu kami dalami, pasti kami tindak lanjuti.
Jumat Pon, Jumat Pahing, Jumat Kliwon, 1 dan
78 udah di sini. Iya. Nah, selama tinggal di sini udah berapa kali naikin rumah nih, Bu?
Kekompakan ini muncul di tengah isu tak diundangnya Presiden Jokowi ke Rakernas PDI Perjuangan.
Wah, ternyata sudah biasa dialami warga.
Itu hampir mustahil. Jadi anggap saja kalau Bu Sri Mulyaninya mundur misalnya.
Kenapa anomali? Pertanyaan besarnya kita.
Apa yang bikin tertarik dengan tren kecantikan mereka?
Seperti yang ditekankan oleh Johnson berikut ini.
Itu sudah dibangun tetapi tidak ada penghuni. Gitu.
Aku lebih concern ke yang paling penting di skincare-nya sih.
Namun juga nutrisi yang terkandung dalam makanan atau hidangannya adalah yang menjadi nilai jual utama dalam bisnis ini.
Manusia yang ada di Kota Surabaya. Menurut Cici Sri Rejeki, pemerhati stunting Kota Surabaya, bahwa selain melakukan sosialisasi,
Prediksi kami sih dari tahun 2022 akan meningkat kira-kira ya.
Langsung minta tolong untuk diserahin ke polisi karena bilangnya remnya ngeblong.
Jadi waktu-waktu maghrib sampai isya itu adalah prime time untuk teman-teman itu belanja gitu ya.
Semuanya disiram dengan kental manis. Nah, sekarang.
Dan larangan bahaya kebakaran lokal.
Ya pasti nggak ada bisul-bisul, nggak ada masalah kulit, nggak ada iritasi.
That's totally unsustainable.
Karena apa? Karena ini pasti akan menjadi jebakan juga di kemudian hari.
Sama karena di partai sebagai.
Sementara anak-anak yang lain sedang asik menonton TV.
Menurut saya ini momentum bagi DPR untuk bisa menjaga agar demokrasi kita masih tetap bisa kita selamatkan.
Raden Soekarno yang kemudian nanti menjadi
Soal ketidakhadirannya Pak Jokowi di Rakernas PDI.
Membutuhkan proses sangat panjang.
Presiden Republik Indonesia yang pertama.
Dan biasanya konsumsi masyarakat akan meningkat.
Proyek masyarakat seperti ini semakin banyak menjadi solusi.
Kemudian juga bagaimana bisa membuat rupiah menguat.
Jadi kadang-kadang memang misalnya kalau tren di kulit Korea itu misalnya kulitnya misalnya lebih putih.
Karena pengelolaan dan pembiayaan sekolah dilakukan secara independen, mulai dari gaji guru, pengembangan fasilitas, dan biaya lain.
Lantaran kedua orang tuanya sama-sama bekerja sejak pagi hingga sore hari.
Menjadi syarat mutlak untuk bebas mengunjungi Singapura.
Itu rumah-rumah sekarang yang ada itu dia berdiri lantainya itu di bagian atap rumah yang lama.
Kemudian juga sekaligus menaikkan PPN bagi produk produk sembako.
Ternyata 72% enggak ngikutin.
Ini akan memandang bahwa kredibilitas dari kabinet terutama tim ekonomi di dalam Jokowi ini menjadi diragukan.
Bagaimana Bapak melihat hal ini, Pak?
Dengan US Treasury yang sangat menarik ini, Pak.
Pak Yuswo, kita ingin mengetahui terlebih dahulu sebenarnya bagaimana sih Pak perilaku konsumen ini saat berbelanja di bulan Ramadan ini, Pak?
Krisis obat-obatan dan juga.
Lanjut, saya mau membuat hidangan lain bersama Chef Stefu.
Karena kita belajar dari proses pengalaman itu, sehingga RPJMD 2 tahun terakhir yang 2000.
Jiwa detektif sudah merasuk sejak 2003.
Nah, jadi ini apa ya, kita mengkritik iya, banyak kebijakan yang tidak sejalan.
Sehat dan tidak kemudian menyebarkan virus kepada warga ataupun hewan lain yang ada di Kota Semarang.
Investasi, tolong dibedakan, utang dan investasi.
Mengecilkan ukuran sel kanker sehingga lebih mudah diangkat.
Saat ini takaran bioma sawdust, serbuk gergaji sisa produksi perusahaan kayu bisa mencapai 10
Tim Liputan CNN Indonesia.
Cendolnya. Teksturnya lembut banget. Ini nyos banget lah. Cocok banget di cuaca kemarau panas.
Dan nanti akan segera kami rilis, Mas Yuda, kemiskinannya ekstrimnya.
Terima kasih Mas Acu sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Sejumlah anak terserang penyakit akibat infeksi bakteri saat musim hujan.
Cuma tadi pembubaran ini ya kalau kami mohon menyampaikan ditunda dulu lah gitu kan.
Peneliti dari Institut Teknologi Bandung berhasil membuat alat deteksi penyakit jantung menggunakan sensor tekanan darah.
Regional Australia Institute mengatakan.
Ataupun hasil dari Satgas atau tim khusus mengenai kasus ini?
Dan dari percampuran itu digunakan sebagai bahan bakar untuk menggerakkan turbin, generator, dan tenaga uap seperti ini.
Sangat penting untuk menjaga mereka tetap menggunakan tempat yang sesuai.
Nah, terkait PTM tidak perlu kita panik ya.
Jadi siapa sekarang pertanyaannya yang punya kaliber seperti Ibu Sri Mulyani?
Ya, Babin Kamtibmas yang tadi juga sudah, yang pada hari Sabtu juga mendatangi TKP, kembali mengecek TKP.
Korban Tuti 55 tahun dan Amelia 22 tahun pada 18 Agustus 2021 ditemukan tewas bersimbah darah.
Kalau bicara soal surgery.
Karena proses penetapan tersangka sudah dilakukan.
Untuk anak-anak serta kerabat yang lebih tua.
Nah, ini yang kami khawatir, justru memang ada yang sesuatu yang saya kira perlu dijelaskan oleh pemerintah ketika tax amnesty ini pada target-target tertentu.
Kalau menurut saya ini kan belum efektif ya berjalannya.
Ataupun Civitas Akademika kepada para teman-teman mahasiswa untuk esok hari.
Yang membatasi aktivitas orang tua dan anak-anak.
Artinya sebelum pandemi sebenarnya sudah ada masalah dengan pajak kita dibandingkan setelah pandemi.
Kedua adalah moisturizer untuk memperbaiki barrier kulit, menjaga kelembaban kulit.
Untuk memiliki orang-orang yang.
Penyakit yang umumnya dialami orang dewasa, kini justru banyak dialami anak-anak.
Tim yang lengkap karena banyak tim ses begitu ya di Koalisi Indonesia Maju.
Justru di tengah proses recovery justru apa namanya ada sedikit keleluasaan.
Nggak ada intervensi pihak mana pun dan ya ini berjalan dengan apa adanya, nggak ada intervensi.
Krisis kepercayaan gitu ya.
Sementara proyek-proyek penyediaan air bersih bisa dikatakan selama 9 tahun ini.
Atap bangunan utama dari masjid ini mengikuti arsitektur Tionghoa.
Apakah dengan new normal sendiri mungkin masyarakat berpikiran bahwa untuk saat ini bisa melepas masker seperti biasa lagi dan lainnya begitu.
Untuk dijagal dan disebar ke warung makan di Solo, Jawa Tengah pada Sabtu lalu.
Dengan Jokowi sudah berakhir.
And genders.
Bagaimana ia mendapat kabar adanya bau tak sedap dari dalam rumah?
With sort of changes in the virus. And then lately we've seen
To say. The government should keep.
Jika penggunaan faba untuk UMKM ini terus digenjot,
Kemudian yang kedua, sebenarnya memang pola makan sehat itu seharusnya by default itu.
Untuk tanya jawabnya nanti sama saya nggak apa-apa, lebih detailnya.
Bahaya nggak sih dok sebetulnya mengikuti begitu aja step-step itu tanpa kita tahu kandungannya apa?
Angka ini adalah angka yang menjadi trigger kami.
Ini yang perlu kita tingkatkan adalah intensitas dan efektivitas.
Bahkan di sana itu ada istilah arisan kebakaran gitu ya, karena saking seringnya kebakaran terjadi di sana.
Noras Pasia, Nedi Pranedia, Jakarta.
Ya, bagaimanapun kalau seseorang terkonfirmasi dia pasti punya resiko menularkan.
Kalau melihat sejak kita umumkan kewaspadaan tersebut sampai saat ini penambahannya tidak secara signifikan.
Ada juga pendukung dari 01 dan 03.
Terima kasih sekali Pak Benny buat waktunya.
Mulai penyelidikan latar belakang atau background check.
Proses panen membutuhkan bantuan puluhan warga.
Selain kita memberikan alat pemadam api ringan atau APAR ya, yang bisa digunakan untuk penanganan awal kebakaran.
Di lain waktu dengan teman-teman pemerhati anjing, pemerhati.
Tokoh masyarakat yang benar-benar.
Baik yang disebabkan memang inflasi di
Mas Emil ini kan udah lama ya di
Ibu kos yang kemudian menjadi istrinya. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Berkali-kali Asmaro menghubungi pria yang sudah 2 tahun mengontrak rumah itu.
Tapi untuk mencoba bunuh diri ini kan tidak semua orang itu tega untuk menyakiti diri sendiri.
Sebuah rangkuman dari Australian Explained.
Selanjutnya baru deh ketupat siap dimakan.
Di dalam komplek Balongan Dharma Loka bersama salah seorang sahabatnya.
Tiga ikon Trans Snow World Surabaya ini akan menambah keceriaan pengunjung untuk lomba menari pada pukul 2 siang dan 4 sore hingga 1 Mei 2022.
Mengisi kembali tenaga setelah seharian.
To be able to sit with their back against.
Canggu sendiri menjadi kawasan terbanyak yang dikunjungi turis asing.
Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran, dan juga Mas Ahmad Khairul Umam, Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Sambil belajar mengenal negara lain.
Kedua, ya kita dalam rangka mencapai tujuan-tujuan besar kita tentu perlu tim yang lengkap.
Apakah ini juga berpengaruh terhadap tadi Bapak katakan kebijakan FOMC karena inflasi akan tinggi?
Jadi tentunya tidak nyaman kalau terlalu berkeringat, bajunya basah semua.
Jadi apakah hak angket ini menyasar ke siapa?
Jadi kenapa? Karena kalau sosok tertentu kemudian tidak tepat menggantikan Ibu Sri Mulyani di injury time.
Biasanya kurang lebih hanya 1 hingga 3 kali pemakaian saja.
Karena teman-teman Muslim fokus beribadah.
Dan kita perkirakan batu bara mungkin akan bergerak naik ke atas.
Untuk bisa menjadi e-commerce, media sosial harus memiliki izin terpisah.
Apakah lebih berefek dan segala macam.
Yang menyatakan masih akan melakukan kenaikan suku bunga acuan the Fed.
Pertumbuhannya pun bisa dibilang bagus.
Oke, jadi itu tadi yang ketika banyak mungkin sekarang penyintas atau pasien yang mengeluhkan.
Saya pun beruntung diberi kesempatan untuk naik ke bagian atas atap Masjid Agung Demak.
Inflasi sedikit tapi kemudian akan deflasi karena permintaan turun.
Lalu bagaimana perilaku konsumen saat berbelanja pada bulan Ramadan?
Sementara Ganjar Pranowo ini masih susul-susulan.
Tetapi seiring dengan terjadinya perang yang terjadi di kawasan di Timur Tengah.
Untuk dipadukan dengan makanan yang pastinya nggak kalah menarik.
Panitia tidak memungut biaya apa pun pada sekolah.
Kemudian pergerakan Tiongkok pada pekan ini berpengaruh seberapa besar dengan kondisi global terutama Indonesia, Pak?
Antara 1 hingga 2 jam.
Telah mengungkap wabah baru virus ini di Eropa dan Afrika.
Atau setelah operasi untuk membunuh sel kanker yang masih tersisa.
Termasuk di antaranya sarana transportasi. Apakah Anda akan menggunakan pesawat, kereta api, bus, atau mobil?
Dan untuk mengelaborasinya telah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom dengan Komisioner KPAI Jasra Putra.
Ya, cobek dan ulekan merupakan alat memasak yang telah ada sejak zaman batu baru atau Neolitikum.
Jasad mereka berada di tempat tidur.
Kebetulan memang yang ada atau ditemukan di Indonesia itu baru.
Ide songkok lukis ini diambil dari motif batik dari 34 provinsi di Indonesia.
Di mata tetangga, Kapten Mirza dikenal sebagai sosok yang ramah dan memiliki jiwa sosial tinggi.
Karena kemoterapi masuk dalam darah, sehingga dia bisa menjangkau tumor-tumor yang jauh dari sentralnya.
Nggak di sini, memang hanya untuk ngobrol.
Prabowo Subianto juga menempati urutan pertama dengan
Dan hal ini menjadi salah satu peluang bisnis yang menarik untuk dijalankan.
Nah, selanjutnya anjing-anjing ini nanti akan kemungkinan ada yang akan mengadopsi atau bagaimana nanti akan kita bicarakan lebih lanjut.
Tetapi dalam konteks di Indonesia kan dipisah.
Tapi faktanya kan kita hadapi realita sesungguhnya di lapangan, Mas Yuda.
Kita semua harus berusaha agar menegakkan hak hak perempuan.
Tenaga kerjanya pun melibatkan warga sekitar yang bekerja secara bergantian sejak pukul 8 pagi hingga 11 malam.
Tadi apakah melalui bansos. Jadi masyarakat yang tidak bayar pajak malah mendapatkan bantuan dari pemerintah.
Maka dari itu akhirnya masjid ini ditetapkan sebagai salah satu cagar budaya oleh Gubernur.
Atau social commerce untuk mencegah UMKM tidak tumbang.
Kondisi ekonomi menjadi salah satu alasan warga Kampung Teko.
Di program studi ilmu hukum di sebuah kampus swasta.
Setidaknya sebagian oleh meningkatnya biaya kehidupan. Affordability is a main driver, but we also know.
Ahok dalam kontestasi Pilpres kali ini memilih berseberangan dengan Jokowi dan putranya Gibran.
Termasuk dengan kebijakan pajaknya, dengan kebijakan belanja negaranya, utangnya.
Complaints. If you're not upsetting the community,
Dan berikutnya, karena cowok zaman sekarang.
Tapi fondasi ekonomi kita sendiri bagaimana, Pak?
Oh ya, yang tadi di rumah di Kraja betul.
Nih gitu. Itu sekarang saya jelek-jelekin nggak? Enggak.
Video ini diambil dari kamera drone milik petugas BKSDA.
Jangan minum kopi saat asam lambung sedang tidak bersahabat.
mak yieye mulai berjualan sejak tahun seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Dan yang kita mesti tahu adalah setiap produk juga ada anjuran pakai.
Yang sudah ada huniannya ada satu bintang.
tapi kita pikir kita memiliki kekuatan dan kita sekarang mengikuti mereka
Watering gardens early in the morning or late afternoon also reduces water use by.
Triliun ini berputar di ekosistem bandeng.
Bagaimana Anda melihat dampak ekonomi Indonesia jika memang nanti Menteri Keuangan Sri Mulyani
Antara lain dengan operasi pasar.
Nggak diundang ke Rakernas dan harus cari pelabuhan.
Nah, selain itu di Gresik, Jawa Timur ada perajin songkok nih.
Sehingga tidak ingin kepulangannya di Semarang dirayakan siapa pun di luar keluarga.
Jadi menurut aku cantik tuh lebih di kayak sehat dan percaya diri.
Apakah masyarakat ini memang benar-benar sudah memahami makna dibalik kata new normal?
Walaupun udah nari-nari kayak apa pun keringetan kok nggak ini ya luntur ya gitu ya.
Sesuatu kayak misal, oh tas ini bagus nih, lagi tren terbaru 2021, 2022 gitu. Jadi aku menjual barang-barang yang mana bisa aku jual.
Di bawah kepemimpinan Wali Songo di Tanah Jawa.
Kita bisa melakukan stretching dengan PNF stretching, dengan karet dan segala macam.
Yang pasti apa yang ditampilkan kemarin itu satu hal yang sejuk, yang mesra.
Yang pertama, motor pindahin dulu tempat tinggi. Itu satu.
Dan reformasi masyarakat yang ada di kelurahan.
Itu hanya menggantungkan pada salah satu alat bukti saja.
Harus dijawab dengan profesionalisme.
sebenarnya kita mau menegaskan sebenarnya dari arti kita sebut
Dari 2009 sampai dengan 2022, 22 atau 23 ini ya.
Oke, dampak gangguan saraf dan juga pada otak ini juga kemungkinan dialami oleh pasien atau penyintas anak-anak.
Dengan tambahan bunga sebagai pelengkap, sedikit menambah cita rasa dan aroma menjadi lebih kaya.
Kalau ingat kita dulu kopi sianida.
Jadi sosok Ibu Sri Mulyani ini komunikasinya bagus, pengalaman internasionalnya bagus.
Karena daya tarik warna dan rasanya.
Mengapa angka kematian ini masih bertambah?
Kondisi ini menyebabkan beberapa retail membatasi pembelian satu konsumen hanya bisa membeli 1 hingga 2 pack per hari.
Dan juga tentunya kelestarian lingkungan dalam pengelolaan sampah.
Nah, saudari DM pun menjelaskan bahwa pulang dulu karena kasihan perlengkapan anaknya cuma sedikit.
Namun dalam perjalanannya banyak yang bocor ke saluran air.
Yakni sebesar 2 juta rupiah untuk diputar setiap harinya.
Tapi yang harus diperhatikan yang tadi nomor satu, bahwa harus perhatikan bahwa yang namanya tren.
Mungkin ya sudah di pertengahan gitu aja, intinya di situ.
Untuk Bulog dengan kredit yang lebih rendah daripada kredit komersial.
Agak deg-degan, bisa saya tuh yang.
Dokter Mayapada melakukan banyak sekali tindakan, banyak sekali operasi.
Tidak melakukan spekulasi membeli dolar ketika mereka tidak membutuhkan.
Kita berada di era yang semuanya tuh serba cepat gitu.
Kita berharap dengan data tenaga kerja US yang relatif.
Ya. Nah, warga masyarakat itu diharapkan dari mulai penggunaan peralatan-peralatan listrik.
Hernando merupakan tulang punggung keluarga setelah ayahnya meninggal dunia beberapa tahun lalu.
Kadang kan ada yang udah layu kayak gitu.
Tetapi karena adanya faktor eksternal yang begitu bergejolak.
Jurnil itu diintervensi dengan berbagai.
Kayaknya selingkuh itu nggak bisa dihindari ya Mbak, itu tuh kayaknya udah habit deh.
Apakah sudah ada perubahan yang dirasakan oleh UMKM di tanah air dan lain sebagainya terkait dengan hal tersebut?
BMKG Juanda menyatakan, fenomena hari tanpa bayangan ini tidak berdampak signifikan pada penambahan suhu.
Yang direaplikasikan dan digunakan sesuai anjuran.
Berarti penilaian Ibu terhadap keputusan yang dilakukan oleh pemerintah terkait dengan uji coba new normal ini adalah keputusan yang tepat begitu, Bu?
Yaitu makam dari Sunan Kalijaga dan juga istrinya.
Isu impor pakaian bekas belakangan menjadi sorotan. Presiden Jokowi pun mengecam bisnis pakaian bekas atau thrift shop.
Kementerian Desa, kementerian kotanya di mana?
Ya sudah itu Syekh Rama Irengan ketemu mau bikin kepresidenan wali di Cirebon.
If they don't, well, check they've got insurance.
Dengan menggunakan kekuasaan-kekuasaan.
Dilakukan transfer langsung bisa kita ambil, itu satu.
Jadi yang kalau ditanyakan investornya dari mana, semua negara tertarik.
Masalah bisnis seperti penggelapan, pengecekan latar belakang, baik perusahaan maupun pribadi.
Makanan khas Jerman yang otentik.
Sebagai kawasan cagar alam, Telaga Ranjeng juga memiliki daya tarik wisata.
sehingga tentunya beberapa produk kita itu juga sudah dari segi kualitas cukup baik
Tanda pangkat jabatan Kepala Staf Angkatan Darat oleh Presiden Republik Indonesia.
Di mana RCEP itu juga salah satu ekonomi besar yang kita akan terus integrasikan.
Gimana Anda masih tertarik mungkin mencoba treatment ala Korea Selatan atau menggunakan skincare untuk menjadi ala-ala selebritas Korea Selatan?
Jadi target pemerintah 5,3% ya di tahun 2000.
Yang merupakan terumbu karang terbesar di bumi.
Guna mendapatkan pemeriksaan dan penanganan yang tepat.
Hak angket ini mau ditujukan untuk perbaikan, ya kami sih mendukung-mendukung saja.
Tapi bila terdapat komplikasi penyakit lain, maka komorbiditasnya akan diatasi terlebih dulu, baru kemudian kemoterapi dilakukan.
Dulu yang zaman 2012 2013 ya namanya juga baru kenal ya.
Laura dan Tina dibawa ke kantor SKW 2 Pangkalan Bun untuk pengecekan kesehatan.
Oh, berarti emang harus masukin ini ya ke dalam timeline kita nih, timeline persiapan.
Yuni biasanya menghabiskan Rp1 juta hingga Rp5 juta.
Di Kampung Cerewet, Desa Cijayanti, Kecamatan Babakan Madang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Selasa sore.
Artinya secara kuantitas harus minimal dua alat bukti.
Tapi ini masalahnya adalah injury time dengan beban yang sangat besar.
Kenapa? Karena enteng sebenarnya audio itu, dan jadi misalnya makan space di handphonenya kecil.
Yang saat ini sedang dalam proses mendapatkan lisensi sertifikasi.
Dan berakhir di tangan Sunan Prawoto pada akhir abad 16 Masehi.
Kalau tadinya mal hanya bisa buka sampai jam 7, bisa sampai jam 22.
Bisa pilih pandan wangi dan rojolele ya.
Sehingga kalau kita lihat yang terjadi adalah.
Sehingga kita menyebutnya paradok.
Sesbud KBRI Doha yang sudah bergabung bersama kita hari ini.
Buat saya yang suka pedas, cabai yang dihaluskan dengan cobek terasa lebih nikmat.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.
Dan beberapa tahun setelahnya, sang kakak, Boni, juga membuat bisnis serupa.
Biaya belanja disebut sudah naik dua kali lipat.
Kemudian PDB kita 58%.
Di Pedukuhan Giling, warga Kelurahan Tuksono, Kapanewon Sentolo, Kabupaten Kulon Progo, Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Hal ini ditengarai menjadi penyebab terjadinya banjir yang merendam rumah warga.
Yang kita tahan sekarang dua orang, yaitu YH dan MM.
Untuk peralatan memasak dan lainnya, ia mendapatkan pinjaman dari teman-temannya.
Dan pastikan pula anyaman daun untuk cangkang.
Jadi banyak orang ke klinik untuk slimming.
Untuk mencegahnya, orang tua perlu menjaga kebersihan makanan anak mulai dari proses pengolahan hingga penyajian dan juga menjaga kebersihan lingkungan.
Dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Nggak perlulah ronsen, nggak perlulah cek ini itu.
Nah, yang sekarang jadi perhatian pasar.
Demikian pula dengan bunga pinjaman atau lending facility yang naik menjadi 5,5%.
Yang sekiranya jika kemudian memungkinkan.
Pengaruhnya dengan kenaikan BBM ada nggak?
Yang pertama adalah bisa jadi karena bencana alam.
Bahwa kementerian atau menteri adalah diangkat oleh presiden.
Nah, ini dia adalah tokoh utamanya, Brotoseno.
Anak anak yang sakit, anak anak yang memiliki penyakit penyakit kongenital itu sebaiknya tidak banyak berada di ruang publik.
Yaitu memasukkan biomas yang perlahan menggantikan batu bara sebagai bahan bakar utama boiler mereka.
Ya, selain perseorangan, permintaan kendaraan listrik juga didukung pemerintah.
Kalau misalkan buat pribadi aku sih cukup khawatir.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Beberapa bahkan pernah mengalami kejadian yang lebih memilukan.
Nah, oleh karena itu saya kira itu berpengaruh kepada nilai ya.
Lakon ini menceritakan tentang pencarian jati diri Brotoseno.
Karena kan nanti ya bisa jadi bahan referensi gitu kan kalau aku udah punya rumah sendiri.
Pemerintah berusaha mempercepat pengadaan dan kedatangan Fomepizol, obat penanganan gangguan ginjal akut anak.
Hal ini diungkapkan Teten saat rapat kerjasama dengan Komisi 6 DPR pada pekan lalu.
Karena penyaluran yang tidak dilakukan setiap hari.
Dengan angka-angka yang disandingkan semacam ini.
Almas Tsaqibbirru, salah satu penggugat uji materi terkait syarat capres dan cawapres.
Fitur yang menjadi andalan ada pada tenaga pengajar yang berkualitas.
Kebersihan area warteg jadi penting karena turut menunjang dan menjamin kenyamanan.
Bahkan di Jawa Tengah dengan angka kasus positif COVID-19 yang semakin tinggi.
Dari perlambatan ekonomi dunia.
Perhatian aja, sabar, teliti, itu aja.
Gejala berat tetap ada ya, jadi bukan berarti nggak ada, tetap ada.
Mengenai 300 triliun terus terang saya tidak lihat di dalam surat itu nggak ada angkanya.
Menteri Lingkungan Hidup Queensland, Leanne Linard.
Untuk mengobati rasa trauma yang ada atau lakukan konseling pernikahan ke profesional. Apa pun bentuknya memang kerap menjadi suatu masalah dalam setiap hubungan.
Saya tadi terlupa, kami juga turut mengundang dari pihak 02 ya.
Australia has summer, autumn, winter and spring, with.
Kita harus akui kompetensi bukan satu-satunya faktor.
Hanya satu malam pada waktu malam Jumat Kliwon setelah berdiri adalah yang imam pertama kalinya adalah Sunan Giri.
Karena kan truk gitu ada bunyinya.
Aku berusaha untuk, "Eh, tapi bagus ya," gitu.
Mungkin cukup susah ya kayak belajarnya gitu kan.
Tapi kalau kita bisa di tracing, kita akan hanya berhadapan dengan importir yang jumlahnya saya kira nggak sampai puluhan gitu ya, hanya.
Terus kok iso dadi gede ngene iki ya apa, Mak?
Bukan artinya saya doang yang bagus.
Saya pikir nggak perlu didikotomikan ya secara apa namanya antagonis.
Penting bagi rumah tangga untuk menciptakan penyangga sebisa mungkin.
Dan aliran darah dapat kembali mengalir ke seluruh tubuh. Syifa Hanifah.
Terutama dari sisi budaya, dari sisi art itu kita sebenarnya menang.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal Hans Kueh.
Ini nama PT ya, nama perusahaannya.
Bagi tugas, ada yang di sono, ada yang di tengah, ada yang di pinggir.
Sehingga tentu dengan situasi ini China positif, India positif, ASEAN positif.
Dalam kampanye, Ahok melontarkan kritikan keras kepada Presiden Joko Widodo.
Ya, Bang Habib, saya ke Bang Habib dulu. Prof. Burhan, kalau untuk pertimbangan jumlah kabinet ditambah dari 34 menjadi 41, apa nih Bang Habib?

Jadi safety factor itu penting untuk menjadi salah satu pertimbangan kita.
Dalam hal menipping isu di bud to do with public health.
Karena tugasnya berat sekali.
Yakni duduk dan putar pinggul di atas gym ball.
Mas Redma, bahwa tahun 2022 yang lalu itu banyak PHK begitu.
Dorongan untuk melarang penggunaan plastik sekali pakai di Australia dimulai pada tahun 2009.
Karena cirinya tadi harapan lama lama sekolahnya itu menjadi terbaik begitu.
Iklim Australia membentuk ekosistem yang beragam dan banyak di antaranya yang rapuh karena kelangkaan air.
Semangka digambarkan dalam karya seni hingga unggahan emoji.
Ada Akmal Marhali, pengamat sepak bola, serta nanti juga kita akan membahas mengenai persiapan timnas di sana ya.
Dan juga sarana prasarana yang kita tingkatkan di Tambora itu sekarang.
Lebih tinggi dibanding perkotaan yang selama ini kita kenal.
Nah, kita harus melihat level yang lebih tinggi.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Setuju dengan proposal tersebut.
Dan bagi kestabilan ekonomi.
Jakarta ke Jawa Tengah 4 jam, 5 jam cukup.
Ada yang minta jadi koalisi permanen.
Yang hingga kini masih dipertahankan.
Lalu apa saja cara yang digunakan untuk mengendalikan penyakit ini?
Jantungnya membengkak, ada cairan.
Wilayah-wilayah yang berada pada level.
Apabila nanti ada ke depan ada laporan terkait KDRT.
Standar kesehatan dan keselamatan masyarakat.
Karena orang akan beranggapan kok dalam waktu cepat 3-4 tahun sudah ada tax amnesty.
Yang sudah deal itu dari Uni Emirat Arab, sudah.
Cuma memang agregasinya atau akselerasinya tidak secepat di utara.
Setelah itu baru warga menggunakan palu besar untuk membelah batu menjadi bagian yang lebih kecil.
Yang kemungkinan pasti itu kita tunggu pendaftaran, ya kan? Iya.
Ya, Tiongkok itu ternyata kehilangan momentum pemulihan ekonomi ya.
Kalau di rumah kira-kira banjir mau datang nih.
Bukan begitu ya cara ngelihatnya ya.
Konon kabarnya kolam ini bersamaan dengan 4 kolam lain di Kabupaten Kuningan.
Di Inggris sejak tahun 2009.
Sebelum saudara mengucapkan sumpah.
Penting pula untuk memastikan bahwa kursi mobil anak-anak itu.
Hanya dalam jangka waktu yang sangat pendek,
Apa pun tadi informasi, apakah itu spekulatif ataukah memang justified.
Angka penjualan motor listrik ini pun dinilai baik.
Sistem partainya juga multi partai ekstrim.
Jadi bukan cuma ketika terinfeksi saja, tapi efek jangka panjangnya juga masih kita waspadai ya gitu.
Sedangkan hidroponik menggunakan media tanpa tanah.
Ada nggak sih, Dok, kadang-kadang pasien yang mau udah semuanya sekalian slimming dan sebagainya?
Please visit www.bom.gov.au.
Itu yang salah satu yang saya syukuri juga ya, dengan nilai yang kami keluarkan, dengan apa yang didapatkan untuk anak-anak saya, itu alhamdulillah sangat sepadan.
Kayak yang membuat kamu cantik adalah ketika kamu merawat diri dan appreciate sama percaya diri.
Betul tadi yang disampaikan oleh Pak Silfester.
Dan perlu dipahami juga bahwa bila mana sampai terjadi kebakaran, Baik.
Serta beragam camilan manis dan gurih yang terjaga kegaringannya.
Rupiah. Saham PT Darya Varia Laboratoria juga melemah ke 0,80% ke level Rp2.490.
Adalah data kematian yang hari ini ada.
Selamat pagi Mbak Fani dan Mbak Sarah ya. Alhamdulillah sehat, Mbak.
Saya khawatir anaknya terkena Kawasaki disease.
Dan khususnya barang-barang fashion bekas artis ini.
Kini ada 20 karyawan yang direkrut dari pemuda desa sekitar.
Fitur itu bisa juga dibikin FOMO gitu kan.
Apakah uang tersebut dapat mengurangi hukuman Irwan?
Biasanya itu ada angin puting beliung sama air turun hujan deras.
Nah, pada dasarnya kalau apakah itu mempengaruhi diri kita, itu balik ke masing-masing.
Sementara itu Polri memprediksi terdapat peningkatan jumlah pemudik pada Hari Raya Idul Fitri 2022.
Di tahun ajaran baru 2022-2023 ini, mereka rela datang subuh bersama orang tua demi mendapatkan bangku di bagian depan.
Sehingga yang harus kita tanamkan.
Saya mencoba menelusuri kasus ini sembari berharap ada jawaban-jawaban.
Tapi sebenarnya proses recovery atau pemulihan usai latihan juga menjadi hal yang tak kalah penting.
Dan gunakan cara-cara yang damai.
Jadi relatif ini kita masih punya resiliensi.
Saya nggak pernah anggap mudah setiap kasus ya.
Dan bagi sebagian orang, hal ini dijadikan penghasil pundi-pundi rupiah, yakni dengan membuka bisnis catering makanan sehat.
Jadi kalau tadi di minggu ketiga bisa 100-110%, itu bisa turun kira-kira menjadi 80% peningkatannya.
Motor listrik produksi Semarang, Jawa Tengah ini memang mengklaim hemat energi.
Bahwa Pak Prabowo sudah memenuhi checklist itu.
Kalau ngomong koneksi, tapi koneksi itu bisa dibangun.
Iya, Mbak Sarah. Jadi hanya butuh sekitar 30 menit yang membuat itu sold out.
Ini kan tujuan pengenaan tarif yang lebih besar ini dalam rangka melindungi usaha di dalam negeri ya.
Walaupun dari segi tampak psikologisnya ini murung, kemudian sedih dan.
Sehingga tidak ada pengunjung yang berani mengambilnya.
Pada saat kemarau begini pun kita cenderung minum air es.
Ke member countries ada.
Kita mengalahkan Korea Selatan dengan adu penalti.
Merupakan sebuah gegar budaya.
Jadi akan smooth lagi ke tingkat ke normalnya.
Jadi itu sebabnya saya tadi mengawali dengan semua planning ya.
Kadang sama rawon juga, sama es teh manis.
Sesudah mereka melakukan pembukaan terhadap lockdown COVID-19 gitu.
Dan tidak terjadi kelangkaan karena memang kemarin sempat sangat ramai diperbincangkan dan dikait-kaitkan ke mana-mana. Kita berharap hal ini tidak terjadi lagi.
Dalam beberapa waktu terakhir, kasus diabetes pada anak mengalami peningkatan.
Kelalaian manusia yang menyebabkan kerugian material.
Sangat subjektif ya pandangan setiap presiden terkait dengan jumlah kementerian.
Yang Praja Dalam itu apakah benar yang kantornya Don Adam?
Pendataan di setiap rumah yang didata itu atau yang diperiksa adalah kondisi listrik.
5. Influenza viruses are constantly evolving.
Dari harga normal Rp17 hingga Rp18.000 per kilogram.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya yang disusun oleh Alex Anyfantis untuk SBS News.
Sangat emosional menghadapi kasus ini.
Ya, jadi memang komunikasi politik pasti tentunya ada ya.
Coba dong tarik menterinya dulu sekarang.
Nah, ini akan lebih meminimalisir inflasi kita dengan cara bantuan sosial yang sudah akan disalurkan itu juga akan menjaga keseimbangan daya beli masyarakat yang ada di
We're all about preventing homelessness, not
Nah, bukan hanya motor baru, tetapi motor yang sekarang ada di masyarakat.
Jumlah ini naik 30% dibanding tahun lalu.
Jadi saya kira tahun ini adalah tahun puncak.
Kemudian berikutnya penanganan anjing itu sendiri yang 200.
Kemudian ada perdarahan, itulah yang kita sembuhkan.
Kita juga pasti nggak mau lah pejabat kita.
Dan beberapa lembaga survei merekam elektabilitas para peserta Pilpres 2024 di segmen pemilih lulusan SD.
Kominfo disebutkan bahwa pihaknya Kejagung masih mendalami.
Ketiga negara bagian tersebut akan mengakhiri penggunaan tongkat plastik pada cotton bud.
Tidak cuma wanita bahkan, laki-laki di Indonesia ya.
Kemudian dari teman-teman pemerhati dan dari Animal Stop Shelter Indonesia.
Ini lebih ditekankan kepada di daerah pada padat hunian.
Mencari alat bukti tentang penyebab terjadinya kematian.
Awalnya mudah-mudahan saya diizinkan untuk.
Hanya satu hal yang kita lihat.
Karena memang kalau malam juga rawan juga.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Tapi bagi Sobri, sang pemilik, suara berisik tadi adalah suara cuan.
Adapun lama waktu penyelesaian kasus.
Dan saya yakin pemain-pemain kita punya mental baja.
Lalu bagaimana sebenarnya kronologinya sehingga dilakukan penangkapan terhadap truk ini, Pak?
Ini yang jadi primadona hari ini.
Orang Jogja itu memang geminas itu tur ngati-hati.
Jadi ikutin tuh, oh dulu katanya 10 lapis skincare gitu kan.
Begitu proses politik di DPR juga selesai.
Kadang-kadang kan nomor satu yang kita lihat selain warna kulit kan juga mereka flawless ya.
Salah satunya adalah karena ada Ibu Sri Mulyani.
Setelah itu singkirkan tanah yang menempel pada bantuan dengan menggunakan garpu tanah.
Dan juga kemarin malam pihak Ketua Rumah Sakit Indonesia juga mengatakan bahwa jam 11 malam waktu Gaza, Rumah Sakit Indonesia akan mengalami pemadaman listrik.
Walaupun isinya cuma sepertiga, tadi ini hasilnya tetap padat.
Nah, yang paling penting adalah ketika ada kasus bagaimana rujukan gitu misalnya.
Untuk meluangkan waktu ya dan juga pengalaman kasih sayang kami.
Penggunaan VAR ini tentunya membutuhkan kesiapan sumber daya manusia, tak hanya perangkat pertandingannya saja, tapi juga pemain dan ofisial bahkan kepada supporter.
Langsung sama dokternya ditanya.
Kadang-kadang kan orang-orang itu nggak pernah bisa masuk gitu.
Selanjutnya adalah faba, limbah sisa pembakaran batu bara dan biomas.
Nggak ada strategi, strateginya kembali bagaimana para pemain siap mental.
Selain para petinggi Kesultanan Demak, kompleks makam juga diisi oleh makam keluarga Kesultanan Demak lainnya beserta kerabatnya.
Dan semoga hasilnya pun maksimal untuk masyarakat Indonesia dan untuk Indonesia sendiri.
Jadi demamnya, kemudian fungsi otaknya juga menurun.
Terus berikutnya karena orang Indonesia sangat terobsesi punya kulit putih seperti orang Korea Selatan.
Adalah dengan mengawasi bagaimana virus terus berkembang.
Water availability is a concern for many of our communities. In South West.
Artinya dalam konteks ini tampaknya akan terus terjadi dinamika.
Lalu memang cukup kuat. Sehingga
Wisatawan yang berkunjung ke sana juga bisa belajar membuat kaligrafi.
Dan saya kira ini kita apresiasi.
Dan mengubahnya menjadi makanan sehat dan terjangkau harganya.
Karena beras dari Bulog itu kan 50 kilo ya.
People have experienced long-term homelessness.
Sop janda sebenarnya adalah sop iga sapi.
Saya kira masyarakat juga secara rasional tidak akan membeli.
Apakah ini kemudian juga sudah disadari oleh pemerintah?
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Kalau aku sih pribadi lebih ke masing-masing aja.
Luhut Binsar Panjaitan menyebut pemerintah akan segera membuka izin untuk 18 negara yang diperbolehkan masuk ke Indonesia.
Baik, berarti Anda memahami ya Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2009 tentang penerbangan ini tidak boleh dibebankan, Mas Menteri.
Selamat malam atau selamat sore ini. Bapak Ibu, Assalamualaikum.
Para Kartini Indonesia masa kini dan masa depan.
Namun kita paham bahwa terutama sekarang ini fokus kita pemulihan ekonomi.
Salah satunya adalah Masjid Al-Makmur Cikini.
Menjelaskan bahwa gejala flu burung pada manusia.
Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Sebenarnya kenapa saya masih hidup aja.
Sejumlah aktivitas akademika perempuan Universitas Gadjah Mada.
Being rejected over and over again makes you feel unwanted and.
Karena kesesuaian anak dapat berubah.
Toilet umum Deberawa dibangun pihak swasta sebagai proyek percontohan fasilitas umum yang bersih, nyaman, dan inklusif kepada seluruh elemen masyarakat.
Dengan tujuan kemanusiaan, kemudian atau dengan memakai visa dinas atau visa diplomatik.
Sebenarnya SBN kita masih sangat menarik dibandingkan surat berharga lain di pasar keuangan global.
Batako dan kanstin pembatas paving.
terlalu tinggi tadi memang harus dicermati juga bahwa senaman pekerja
Dan juga akses ke sana memang saat ini belum memungkinkan.
Dan ini merupakan perangkat baru dari Mobile Electronic Traffic Law Enforcement.
Yang membantu membayar orang-orang muda yang merawat kebun sayur tersebut.
Apakah kemudian ini salah satu upaya membuka komunikasi politik yang buntu antara Pak Jokowi dengan Ibu Mega?
Berarti kan dari pihak Kejagung sudah sempat melakukan penggeledahan.
Ketua Umum begitu ya Bang Panel ya?
Penanggulangan Kebakaran melaksanakan kegiatan sosialisasi.
Tetapi bahwa sebagian besar rakyat Indonesia memang ingin bahwa demokrasi kita ini dijalankan dengan benar.
Bisa dimakamkan dengan layak.
Berdasarkan data Global Burden of Cancer atau Badan Kanker Dunia 2018,
ketika dikumpulkan ke kota
Kepala Otorita IKN Bambang Susantono mengatakan skenario perpindahan ASN masih dikoordinasikan dengan Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Ataupun di circle kakek, nenek, paman, bibi itu juga perlu didiskusikan.
Sementara Uzbekistan ini gaya bermainnya.
Memang ada 7 ya pejabat setingkat menteri di Brazil.
Bahkan banyak yang sudah memberikan semacam apa namanya naskah ilmiahnya ya.
Apakah kemudian hanya PKB sendiri yang submit walaupun kemudian otomatis.
Yang paling penting juga yang menurut saya agak susah ini ya dilakuin, tapi ya kalau dilatih bisa sih.
Ya, saya nggak tahu, jangan-jangan kalau produsen alas kaki itu kan produk alas kaki ya kasusnya.
Mengunjungi sebagian besar ruang hijau di kotanya itu. Ia mengatakan tidak banyak peraturan.
Waduh, tampaknya saya butuh bantuan nih. Beberapa kali pukulan saya miss dan malah memukul batunya.
Supaya kita juga tidak terombang ambing oleh situasi yang tidak menentu seperti itu.
Jadi misalkan ada satu platform tiket per hotel gitu ya, itu 2 malam dengan biaya yang sangat rendah.
Harapannya dengan adanya otopsi ini, maka sudah ada satu jawaban.
Jika motor sudah mati, jangan panik.
Mengatakan bahwa perpindahan penduduk ke daerah regional itu.
Ini sebetulnya kan masalahnya antara Pak Jokowi dengan Ibu Megawati.
Nah, sehingga saya berpikir untuk ah, udahlah catering ini aja ya, diet catering ya, saya catering sehat.
jadi ada anak anak mungkin anak anak yang tidak berhubung
Bahkan kemudian pengobatannya adalah transplantasi hati.
Sarmuji kalau nggak salah ya, Mas Sarmuji. Gerindra kalau Sarmuji.
Tak hanya itu, lautan juga menjadi yang paling asam dalam 26.000 tahun terakhir.
Amin, sehat juga untuk Ibu Mas Dalina.
Anda juga bisa mencoba beragam wahana menarik.
Teknis penggunaan baterai sebagai sumber energi utama adalah cukup mengisi ulang dayanya.
Namun masa hidupnya pun lebih singkat, sekitar 5 bulan.
Sebagaimana saudara ketahui.
Jadi bila Anda memiliki sejumlah keahlian tersebut, mungkin bisa mencoba merintis bisnis detektif swasta yang saat ini masih terbilang minim kompetitor atau pesaing.
Pasti ini susah gitu kan, buatnya juga nggak gampang gitu.
Ya, permasalahan ketersediaan bahan bakar untuk nelayan tidak jarang membuat pemasukan para pembudidaya ikan bandeng tidak menentu.
Setelah hampir tak sadarkan diri.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Dengan nama debiturnya saya sebutkan.
Kenapa tidak dilakukan hal ini sebelum dari penetapan tersangka?
Brainstorming, kita bisa bertukar pikiran.
Pembangunan masjid yang dimulai pada abad 15 Masehi lalu menyimpan cerita sejarah yang panjang.
Terus kemudian sulit napas.
Gitu. Oke. Udah cocok sih, Ran, sebenarnya. Jadi
Langkah konkret harus segera dilakukan pemerintah untuk menyelamatkan lingkungan dan hajat hidup masyarakat setempat.
Diambilkan sebilah golok.
Misalnya kalau awalnya WFO-nya 50%, sekarang sudah bisa 75 sampai 100%, artinya kita bekerja tiap hari.
Brings us as a community together from.
Nama-nama negara yang bakal diumumkan ada 18 negara, saya kira Singapura belum termasuk karena mungkin belum termasuk.
Seperti Ine, salah satu pengunjung yang berkeliling.
Jika tidak ingin menghadapi bencana perubahan iklim ekstrim global yang lebih buruk lagi.
Betul-betul baik dan kemudian.
Karena perlakuan dan dampak hukumnya akan berbeda-beda.
Karena saat ini banyak filter yang menggunakan bahan kertas.
Karena untuk mereka apa ya?
Kita juga sekarang berada di tengah proses pemilu.
Jadi saya senang sekali bahwa di acara ini kita juga membantu ingin meningkatkan awareness para pemirsa sekalian.
Berbeda dengan Jason yang menjalankan bisnis catering sehat, My Meal Catering, sejak tahun 2015 lalu.
Selama kehamilan, tubuh wanita akan mengalami berbagai perubahan yang dapat berdampak pada kesehatan.
Dan harus membangun tata kelola yang baik.
Dan apa benar di sana diduga lokasi tempat transaksi uang suap?
DPR harus dijaga lah marwahnya.
Nah, di sini berada di atas ketinggian 17 meter, berada di lantai ketiga dari atap tertinggi yang ada di Masjid Agung Demak ini.
terima kasih mas jitian salam sehat sekalian salam dari jogja
Masih belum seluas saat ini.
Sebelumnya banyak catatan yang disampaikan.
Oke, Pak Roy, kita juga berharap semoga nantinya memang stok di retail-retail terkait beras kualitas premium dan medium.
Dan apa kemudian hambatan yang harus dihadapi jika ingin melintasi Rafah ini?
Akibat mengonsumsi es yang dibuat dari air mentah.
Concern sekarang, apakah kemudian
Apa yang menjadi kesepakatan tadi antara BPKP.
Kebanyakan orang pernah mengalami kesepian dalam hidupnya.
Meski masuk sekolah swasta dengan mudah tanpa batasan, dengan biaya yang tidak sedikit, orang tua tentu memiliki pertimbangan.
Biaya masuk dan tarif yang tinggi untuk melindungi industri dalam negeri.
The most important is fit.
Karena mereka mau tipe hidungnya, oh ya sama persis nih sama K-pop tersebut.
Setelah si itu abangnya itu mencari mungkin ponakan di mana.
Dan mungkin juga perlu sistem yang perlu lebih simpel dan diperbaiki ya.
Oleh sebab itu sebetulnya ada tadi pepatah kita kembali.
Terutama pasca putusan MK ini akan memberikan legitimasi politik dan juga konstitusional.
Setiap hari ada 1.400 barang yang diseleksi.
Ini kan tadi disebut ada inisial baru yang ngasih uang sebesar 27 miliar ke kantor yang bersangkutan.
Ya, tetapi kemudian yang saya katakan yang terkait dengan hak angket itu adalah soal yang lain.
Sholat, zakat, puasa, pergi haji, sedekah, dan sebagainya.
Sehingga layak untuk dijual kembali atau dijadikan hampers Lebaran.
Ya tentunya karena kami tidak punya kompetensi atau kami tidak melihat langsung dan juga mengalaminya.
Rajin mencuci tangan, kemudian menggunakan masker.
Seperti kamu nggak mau pindah rumah.
Manu memulai proyek ini yang dinamakan Pertanian untuk Kemajuan pada 4 tahun yang lalu.
Tak sedikit yang percaya bahwa doa yang dipanjatkan di makam wali Allah ini akan dijabah.
Yaitu Kecamatan Sumedang Selatan, Sumedang Utara, Cimalaka, Tanjung Kerta, Tanjung Medar, Ganeas, Rancakalong, dan Cisarua.
Berikut gerakan yoga sederhana yang bisa Anda lakukan.
Sebagaimana yang dicantumkan di dalam barang ya, yang di invoice.
Leave, cleaning up after yourself, making
Dan juga memastikan kenikmatan semua orang.
BKKBN menyatakan saat ini terdapat 13,2 juta keluarga berisiko tinggi stunting di Indonesia.
Anisa Rahmadani mengatakan, penyebab pasti penyakit Kawasaki masih belum diketahui.
Dari dulu orientasi selalu ke utara di Sleman dan di kota.
Jadi memang menurut saya sih yang paling penting tetap mencegah infeksi ya.
Dan memang semuanya yang paling besar mereka pembeliannya melalui mobile.
Yang ingin melihat bagaimana penyebaran Islam pertama kali dilakukan di Kabupaten Kuningan, Jawa Barat.
Jadi memang penyelidikannya menurut saya butuh waktu ya.
Hingga memberi makan angsa.
Namun karena keterpaksaan ataupun ketidakadiaan kendaraan yang layak bagi warga Palestina.
Gejala yang dirasakan terutama gejala pernafasan.
Memasuki bulan suci Ramadan, banyak kegiatan positif yang bisa kita lakukan.
Winnie Pratiwi adalah salah satu milenial yang bermimpi memiliki rumah minimalis di kawasan Tangerang Selatan.
Tapi memang sorry ya, bahasanya mereka sebutnya.
Jadi implikasi lainnya tentunya investor, pelaku pasar, kemudian pelaku usaha.
Telah mengelilingi dunia dalam satu hari.
Membangun komunikasi, membangun jembatan.
Yaitu di sana pilar dari Kanjeng Sultan, Kanjeng Sunan Kalijogo.
Baik, ini saya konfirmasi ya Mas Menteri.
Tapi ini kan karena terjadi pembiaran ya selama bertahun-tahun.
Mengingat data ketenagakerjaan ini menjadi salah satu data penting yang akan menentukan arah kebijakan The Fed selain tentunya inflasi.
Suhu udara yang dipertahankan di wahana salju ini mencapai 6 hingga 7 derajat Celcius dengan jumlah salju sekitar 40 ton dan kedalaman salju sekitar 30 cm.
Bursa cawapres Ibu Khofifah ini juga banyak ya.
Karena minimal aja udah cakep kan kulitnya.
Kami ingin menanyakan bagaimana kondisi hari ini di retail-retail modern di sejumlah daerah.
Nongkrong bersama orang terkasih. Rasanya enak. Biasanya saya kalau minum es itu langsung batuk. Ini.
Saya kira implikasi lainnya surat utang kita resikonya naik.
Nggak boleh apa 15.000 atau 20.000 gitu.
Apakah memang kendalanya sama atau memang lebih krusial tahun ini mungkin?
Kalau di bagian saraf mungkin gejala ke arah kognitif, jadi konsentrasi, memori, kemudian mungkin yang perlu diperhatikan juga adalah gangguan tidur ya.
Atau saya sapa dengan Profesor begitu ya, guru besar dari UIN Syarif Hidayatullah. Selamat sore Bapak-Bapak, Assalamualaikum.
Jumlah kementerian pada masa pemerintahan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka disebut-sebut bakal ditambah, pemirsa.
Ini bisa tampil mesra ya sesama pemimpin bangsa.
Termasuk kesenjangan upah berdasarkan gender.
Terjalin antara pemilih dengan pemimpinnya.
Terkait dengan upaya-upaya pencegahan kebakaran.
Jadi kita harus lebih kritis dan lebih wise dalam memilih-milih namanya treatment Korea, skincare Korea.
Nah, itu banyak tuh yang dikeluhkan oleh pasien-pasien yang selesai.
Kain ecoprint saat ini menjadi alternatif pilihan kain untuk
Harusnya dari dulu petugas pajak sudah menggerebek gitu ya.
Aged older, it's really quite dire. We're also
Jadi rasanya harusnya ya, saya belum nyoba nih, harusnya sih sangat amat banding.
Dan mereka mengatakan kita tetap sepakat mengajukan.
Semakin menipisnya gaji yang dapat disimpan.
Yang kedua, kita tingkatkan lagi, sebenarnya sudah ada satgas untuk penindakan ini.
Belum jelas status uang itu.
Fikri banyak mengatakan ini bukan perang.
Kita lihat lagi pemilih dengan jenjang pendidikan di atasnya.
Membuka warung makan menjadi salah satu cara untuk bertahan hidup yang dipilih oleh sebagian orang.
Namun Luhut menyebutkan Singapura tidak masuk dalam daftar karena status negara tersebut belum ditetapkan sebagai zona aman pandemi COVID-19 oleh Badan Kesehatan Dunia WHO.
Yang disusun oleh Rayana Bosch untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Nah, ternyata kan menjadi peelingnya menjadi dan konsentrasi produknya menjadi terlalu tinggi.
Kemudian kami juga sedang mengembangkan dan bekerjasama dengan Polda Jawa Barat.
Betul, silaturahmi internasional ya.
Kalau skincare aku nyesuaiin sama bahan aktif yang dibutuhin sama apa namanya, wajah aku sih.
Saya merasa worth it.
Saya kira tidak masalah, mungkin saja di luar negeri ada harga barang lebih murah.
THR sudah mulai didapatkan oleh para pekerja.
Lembaga survei berikutnya, Indikator.
Ya, undang hukum acaranya sudah jelas.
Menteri Keuangan yang akan naik menggantikan jadi Menteri Keuangan untuk temporer atau sementara saja.
Sedangkan pintu dan juga jendelanya yang berbentuk melengkung di bagian atas adalah arsitektur gaya Betawi.
Tentu saja dari paslon 1 dan 3.
Sektor sektor digitalisasi ini banyak yang kemudian melakukan PHK, Pak.
Agar lebih hemat namun rasanya tetap nikmat,
Karena ada perdebatan antara bansos misalnya, kenapa ditambah secara mendadak.
Tentunya seperti itu ya, Mas.
Tetapi ingat ketika ada survei yang dilakukan oleh Kompas pada waktu itu.
Akibatnya memang wisma tempat kami tinggal juga mengalami kerusakan berat.
MR baru menyaksikan perbuatan Yosep setelah mendengar teriakan anak korban dari dalam rumah.
Kemudian di akhir tahun kita ada musim Nataru ya.
Karena ada ekspektasi The Fed akan melanjutkan kenaikan suku bunga untuk meredam inflasi mereka yang belum mencapai targetnya.
Terus pakai salah satu Sayur itu berapa sih? Sayur. 25.
Kita mendapatkan informasi bahwa.
Banyak tanpa menunggu haus.
Sebelum dimasukkan, wadah perlu diberikan alas tisu yang disemprot air mineral untuk menjaga kelembaban.
Mereka yang tidak butuh dolar ikut-ikutan di dolar.

Selanjutnya, anggota BTS lainnya akan melakukan wamil secara berurutan sesuai rencana masing-masing.
Kita memilih produk Faba ini karena apa? Sudah kita lihat sendiri kualitasnya seperti apa.
Jadi kalau kita melihat Jakarta.
Namun kasus perselingkuhan biasanya hanya butuh waktu 4 hari sampai seminggu.
Tiket penumpang satu motor itu habisnya 1.600.000-an. Tahun lalu itu motor 500, orangnya.
Bukan itu terminologi global.
Target kita 1480 sampai 1500.
Oke, termasuk mengapa yang rentan terkena hepatitis akut ini adalah anak berusia sampai
Barang-barang yang tadinya kita udah nggak kepakai kan bisa dijual kembali.
Kebiasaan barunya kan memang agak lupa, maka dikencengin lagi. Jadi saya terima kasih epidemiolog mengingatkan terus-menerus, karena memang kerjaan kita juga harus mengingatkan dan mengedukasi terus-menerus.
Sama keran yang buat cebok kalau di kamar mandi.
Di kita sendiri dari 15 kasus suspek hepatitis akut berat ini, kita ketahui ada 3 pasien yang usianya di atas 17 tahun ya.
Ya, itu dia tadi toilet umum yang ada satu-satunya di Berawa yang cukup canggih dengan sentuhan teknologi modern.
Ada yang tertarik menjajal serunya menjadi pengolah ikan bandeng?
Bagaimana teman-teman di internal PKB dalam jumlah yang cukup.
Sekarang jadi slimming juga menjadi tren.
Dan kesediaan daripada konsumen untuk membayar kewajiban terkait dengan impor barang tersebut, Mbak Megi.
Sebetulnya masalah sih ya sama ya, artinya memang teknologi lah ini, kesempurnaan aplikasi.
Potongan pilar Sokoguru asli yang sudah mulai melapuk, beduk, hingga sebuah daun pintu Masjid Agung yang dikenal dengan nama Pintu Bledek atau Pintu Petir.
Termasuk ke Pak Menteri melalui stafnya.
Jadi kan kalau dari sini ada gambaran ya.
Tadi yang disampaikan oleh Mbak Nana, move on.
Akibatnya saya melihat ada juga keledai, gerobak yang dikendarai oleh keledai.
Sehingga kira-kira mereka bisa mencapai 4 sampai 4,5.
Warga masih menggunakan air tanah untuk mencuci dan mandi.
Itu yang membuat terutama yang sifatnya faktor yang sifatnya insidentil, sifatnya FOMO.
Sebetulnya di Kuningan terdapat sejumlah bukti yang menunjukkan bahwa posisi Kuningan sangat penting bagi penyebaran Islam di Jawa Barat.
Pengamat-pengamat politik juga tidak kita.
Nama Aryo Anindito mulai dikenal pecinta komik Marvel pada tahun 2014.
Ia memohon tidak ditahan karena harus ada yang merawat anak-anak sementara sang istri.
Namun, Presiden dan juga sejumlah menteri mengklaim Kabinet Indonesia Maju masih solid.
Dan setelah dia melakukan petualangan, bertemu dengan dua raksasa, Dewa Ruci, dan juga mendapatkan ilmu kebajikan.
Tetapi lebih gede ya tentu saja akan memakan investasi yang lebih.
Nah, kalau ternyata banyak yang tidak ngikutin ini, apa yang kemudian bikin mereka kayaknya enggak deh dok.
Karena kan saya punya anak kecil, saya juga takut anak saya, keluarga saya terpapar DBD.
And we've shown that by restoring
Ada salah satu kampung yang disebut dengan Kampung Kaligrafi.
Kenaikan harga telur juga terjadi di pasar tradisional Singaparna, Tasikmalaya, Jawa.
Rasa lebih enak dan juga lembut di ketupat.
Maka rencana pembangunan kita ke selatan.
Ya kita biar supaya merawat tubuh kita ya kita pakai sunscreen aja gitu.
Jadi sebenarnya kan kita mau dia mencapai ke BMI normal.
untuk mengelakkan lebih dari empat puluh empat ton air yang terkikis ke daerah
Namun, dulu untuk menutupi aksinya biasanya pelaku selingkuh hanya melakukan tindakan sederhana.
Dana abadi ini masih disusun perpresnya.
Ke Geelong dan mengatakan masa depannya telah ditentukan.
Tapi baiklah, kami tidak akan lalu bertahan mati-matian kenapa menjadi tertinggi gitu ya.
Selanjutnya adalah cat cow pose.
Apa yang disebutkan sebagai amanah reformasi.
Bagaimana dengan beras dari yang ada di retail-retail, apakah sebenarnya penyebab dari kelangkaannya ini seperti yang Anda katakan tadi hanya karena kendala cuaca dan juga belum panen atau ada faktor-faktor lainnya?
Namun saat itu tersangka rupanya keluar dari jalur tol sehingga tidak bisa kami tangkap.
Oleh karena itu, Kementerian Keuangan terus meminta jajaran direksi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sri Mulyani mengaku tidak tahu menahu soal transaksi tersebut.
Melalui kebijakan sertifikat Elsimil, BKKBN berencana mencegah kehamilan berbuntut stunting.
Kita selesaikan pandemi COVID-19 ini supaya kita betul-betul bisa mengendalikannya dengan baik.
Yang cewek-cewek seperti ibunya, cantik-cantik.
Ke Australia, sampai ke Pakistan.
Gitu ya. Ini akumulasi beli 1.600 sampai 1.645 cut loss di bawah.
Mengambil pendekatan yang sopan dan penuh hormat.
Mbak Lulu, kalau Anda komunikasi dengan PDIP sejauh seperti apa?
Dalam rangka demokrasi kita bisa terjaga.
Ternyata penamaan menu yang unik memancing rasa penasaran banyak orang hingga menjadikan sop janda populer.
Karena kulit putih juga, tinggi, langsing semua kalau kita lihat gitu.
Untuk dibawa sebagai bekal ke sekolah, saus tomat bisa disiapkan terpisah.
Ini contoh dengan penggunaan kabelnya, bahkan sekarang kan banyak.
Mencatat akibat perubahan iklim ekstrim.
Bohlam-bohlam yang diservis ya diperbaiki bisa menyala lagi.
Artinya, hari ini ada puluhan ribu ekor ikan bandeng yang kita panen.
Anak Anda mungkin ingin sekali keluar dari booster seat.
Dalam video yang beredar di media sosial, Ahok yang sedang berdiskusi dengan perempuan paruh baya yang mengaku bakal memilih Prabowo Gibran.
Yang bersangkutan hasil pemeriksaan kami tidak.
Namun jangan takut untuk memulai bisnis dengan modal seadanya.
Juga daya tahan yang lebih kuat hingga 2 minggu setelah dipetik.
Masyarakat akan ada kampanye ya beberapa bulan ke depan gitu ya.
Apakah Indonesia akan turut terkena imbasnya atau justru sebaliknya, Pak, bisa menjadi cahaya?
Nasib tragis dialami Maksum dan istrinya pada 2009.
Nah, di segmen Demi Cuan kali ini, saya mau mengulas lebih lanjut mengenai bisnis catering sehat.
Ketidakpastian global, apalagi di tengah kondisi kita sedang mempersiapkan pemilu.
Layanan akomodasi cenderung lebih mahal.
Korban meninggal maupun korban luka-luka adalah anak-anak dan perempuan.
Saya kira justru itu akan semakin banyak orang yang di bawah ataupun di batas.
Setelah dipanen, bunga dikemas menggunakan wadah mika transparan.
Sebenarnya kalau selesai Indonesia global dong kan gitu kan.
Yang paling utama niat membersihkan jasmani rohani.
Tidak akan berpotensi menjadi pandemi.
Buka HP pasangan, cek IG, WA, atau email lah, historinya dilihat-lihat lagi.
Mau jadi cawagup lagi katanya.
Kemudian lupus dan rheumatoid arthritis.
Edible flower ditambahkan sebagai sentuhan akhir.
Jadi ditambah lagi di bulan Desember ini kan penyerapan.
Nah, social pressure ini sebenarnya harus ditangani dari diri sendiri.
Dalam cara menyerang sistem kekebalan tubuh.
Sama-sama, tetap sehat semua ya.
Kalau kita bicara pengalaman, Ramadan Sananta pemain yang sangat berpengalaman ya di timnas senior juga.
Statements that they believe that they could push up interest rates without completely scorching.
Jadi memang selalu mewaspadai gejala itu.
Meski dilihat dari depan rumahnya nampak tidak ada kerusakan, namun ternyata di dalam rumah wanita 64 tahun ini sudah tidak berbentuk layaknya bangunan yang bisa ditinggali.
Definisi cantik kalau dokter lihat dari pasien-pasien dokter tuh seperti apa sih?
Apakah sudah ada obrolan obrolan yang dilakukan oleh pemerintah?
Tapi nggak boleh disatukan dengan media sosial.
Dan yang hamil di tahun pertama sebanyak 1,6 juta penduduk.
Pak, selain rupiah yang terdepresi, kita bicara juga dengan capital outflow.
Oleh dokter, Yumna sempat didiagnosis sementara mengalami demam tifoid atau penyakit tipes.
PKB dan PKS misalnya tidak mengajukan itu.
Menjadi pribadi yang sederhana, disiplin dan mandiri memang telah tertanam pada diri Rinda sejak dulu.
Di kawasan Tomang, Jakarta Barat. Pedagang es podeng legend Abdul Rais mengungkapkan.
Ya, kalau kita lihat kan surplus neraca perdagangan 31 bulan berturut-turutnya positif.
Juga tercatat lebih dari 2.000 warga Gaza yang mengungsi ke tempat.
Jadi ini lonjakan yang luar biasa dari 2019 belum pandemi itu sekitar 20 juta.
Kualitas air yang buruk merupakan ancaman utama bagi Great Barrier Reef.
Tarik nafas panjang dari hidung, keluarkan dari mulut.
Karena bagi Indonesia bukan hanya otomotif tetapi motor juga.
We've had really record low wages growth.
Hai Mas Yoris, selamat malam.
Kamera ini berfungsi merekam seluruh aktivitas petugas.
Karena cantik menurut saya dengan cantik menurut pasien saya akan berbeda.
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Angka 5% ini sama dengan yang diekspektasi oleh pemerintah Tiongkok.
Cuman jangan jadiin standar mutlak.
Baik, Pak Peter, terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini, Pak.
Sisik ikan bisa jadi sumber bau amis pada masakan bila tidak dibersihkan terlebih dahulu.
Setengah persen pada anak kurang dari 5 tahun dan setengah persen pada anak kurang dari 18 tahun.
Kami bahas lengkapnya bersama Siti Nadia Tarmizi,
Jadi dulu tuh pakai apa namanya kayak walkie.
Paling banyak itu berada pada usia 1 sampai 6 tahun jumlahnya ya, dari kasus-kasus yang ada.
Tidak hanya bagi penjual yang memanfaatkan barang-barang milik mereka.
Tokoh politik karena saya tadi sudah.
Inilah pernyataan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo dalam webinar Direktorat Jenderal Tanaman Pangan pada Senin.
Kemudian muncul ego sektoral antar kementerian.
Yang harus dipikirkan, Heranov ya, itu satu, soal manajemen pemerintahan.
Dan di Lembaga Survei Indonesia ini juga merekam.
Permintaan ini didapatnya dari pasar umum ataupun institusi.
Nah, kita kemarin di 2020 itu turun drastis GDP per kapita sebagai gambaran atau proksi daripada kesejahteraan masyarakat.
Secangkir kopi ini membuat kita belajar bahwa rasa pahit itu bisa dinikmati.
Sejumlah peninggalan dari abad 15 Masehi masih dapat dijumpai di kawasan makam ini.
Same time, we have seen housing affordability halve.
Oh, serahkan ke Febri.
Yang tentu berbasis market share.
Saya memulai perjalanan ke negara Italia.
Inilah dua orang utan yang terpaksa menghuni salah satu perkebunan kelapa sawit hanya untuk mencari makan.
Atau mungkin Pak Ali ini tuh udah dapat.
Salah satu kolam tambak tradisional dengan hasil panen 5 sampai 10 ton membutuhkan setidaknya 50 balok es berukuran besar.
Di situlah kemudian harus bekerja secara profesional.
Baik, Mas Acu, apakah masyarakat tidak mengetahui secara jelas akan perhitungan pajak bea cukai, denda administrasi dari pengiriman luar negeri?
Yang tiap hari ada tertutup baju, ya mungkin maksimalnya segitu.
Seperti stroke dan meningkatnya resiko kematian awal.
Hanya hari-hari tertentu saja cungkup bisa dimasuki oleh peziarah umum.
Itu kira-kira hanya WNI yang tinggal di Qatar saja kah?
43,3%. Lalu selanjutnya juga ada Anies Baswedan dengan 26.
Tidak ada yang berjalan dengan baik, sebut saja yang di Jatiluhur ya.
Masyarakat Indonesia saat ini.
Yang bersumber dari ajaran Hindu Buddha.
Yang terpenting kalau misal kemudian ada elemen kekuatan politik di DPR.
Ya, ketika kita membeli barang itu.
Angga Putra, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.
Harus siap mengabdi di mana pun.
Itu sering jadi kendala kita dalam menyiapkan makanan, terutama makanan sehat.
Sementara tingkat kematian kanker kandungan setiap tahun diperkirakan ada 7.842 perempuan meninggal.
Dan kami dan kita akan menempel stiker rumah waspada kebakaran.
Hal ini terjadi karena kemoterapi menyebabkan sel-sel muda di rambut mati.
Ya bisa apple to apple, bisa tidak begitu kita bandingkan.
Ada 42 sekolah yang kita awasi terkait setidaknya 5 siap yang kita ukur.
Pra grebeg besar itu apitan.
Kita orientasinya membuka hub dengan jalur lintas selatan-selatan.
Juga harus tahu waktu yang paling tepat untuk mengonsumsi kopi.
Salah satunya kapal motor Dharma Ferry 2 yang mengangkut 479 pemudik dari Ketapang, Kalimantan Barat.
PON 20 di Papua. Dan kalau kita
Buah ini memang sudah lama diasosiasikan dengan simbol dukungan terhadap warga Palestina.
Selama puluhan tahun ratusan rumah yang dihuni oleh 200 keluarga berdiri di atas air.
PPN 12% ini. Sektor-sektor pengeluaran yang tepat untuk dikenakan PPN kenaikan apa saja kira-kira, Pak Tauhid?
Dan para aktivis lingkungan menyerukan agar lebih banyak tindakan yang dilakukan.
Menurut World Population Review, Indonesia berada pada urutan keempat sebagai negara penghasil kopi terbesar di dunia.
Gini ya, saya mau bantah dulu.
Namun Australia merupakan salah satu negara.
Terhitung 1 April 2020.
Waktu terjadinya kecelakaan mobil.
Itu tidak akan membebankan masyarakat.
Tapi saya pikir ya dari internal juga nggak selalu mudah gitu untuk meneruskan estafet dari Bu Sri Mulyani.
Waduh, saya nggak mau mengklaim saya dekat deh. Ya taruhlah kan jadi jubirnya gitu.
Jadi kita itu dianggap dua kali lebih tinggi dari pertumbuhan ekonomi global.
Terkait dengan kaitan-kaitan dengan perkara mana.
Dan juga bisa bersaing dengan negara lainnya?
Di kolam sama mancing di laut kan beda.
Sehari setelah pemerintah mengumumkan kenaikan harga bahan bakar minyak jenis Pertalite, Solar, dan Pertamax,
Sentimen ini turut memberi tekanan kepada sejumlah emiten yang bergerak di sektor farmasi dan kesehatan.
Nah, kembali warga masyarakat sedianya turut serta dalam
Kita bisa menambah tenaga kerja.
Pembicaraan polemik yang terjadi ini tentunya terpicu oleh sebuah rapat tingkat sangat teknis.
Ini yang jadi primadona hari ini.
Ya, ini saya kira bukan konteksnya dibagikan kepada publik.
Dalam rapat ini, Presiden memberikan sejumlah arahan kepada sejumlah jajarannya.
Sesuai dengan prioritas Pak Kapolri bisa terhindarkan.
Dan ada 2% responden yang tidak mau menjawab.
Video sebelum dan sesudah menghilangkan.
Jadi sekali lagi bahwa urgensi dari otopsi ini adalah upaya untuk memastikan.
Untuk yang jangka panjangnya ya sepertinya masih harus menunggu nih.
Rabu, ratusan korban jiwa.
Dan juga penyintas yang tadinya multitasking tiba-tiba agak berkurang gitu kemampuannya.
Taman bermain, banyak aspek yang hanya.
Mempelajari data secara seksama dan rahasia bak penegak hukum, para agen detektif swasta ini bersiap mengintai target yang telah ditentukan.
Kalau makanan ini bisa pakai edible flower yang mana biasanya?
Harga kebutuhan pokok di sejumlah daerah mengalami kenaikan.
Oleh Universitas Kedokteran Harbin di China.
Meski tidak makan, Panca ternyata sempat meminta salah satu tetangga untuk membelikan minuman isotonik pada Rabu pagi.
Wah, masih gelap tapi sekolah dasar ini sudah mulai didatangi para siswanya.
So lots and lots of small and meaningful.
Paparan sinar matahari berlebih bisa membuat kulit mengalami kondisi yang disebut dengan sunburn atau terbakar matahari.
Airnya bisa dibawa, bahkan kalau kita bawa air, walaupun kita 1 tahun tidak akan berlumut.
Dokter Arini, terakhir menutup perjumpaan kita dalam Secret at Newsroom.
Kanker ini menyerang ovum atau sel telur.
Tapi apakah pengembalian uang yang dilakukan oleh pengacara terdakwa hari ini?
Saya akan berbincang dengan Kapolrestabes Semarang, Kombes Pol Irwan Anwar.
PT LIB rencananya akan menggunakan VAR ini pada Championship Series Liga 1 yang akan bergulir Mei mendatang.
Untuk minta pendapatnya juga bagaimana proses demokrasi yang ada di tanah air.
Aktivitas dan olahraga ringan selama 15 hingga 30 menit setiap hari baik dilakukan oleh ibu hamil.
Eskalasi serangan masih berlangsung.
Di titik-titik yang tidak ada kamera yang terpasang secara statis.
Jumlah ikan di Telaga Ranjeng, Desa Pandansari, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah terus terjaga.
Dijemput ibunya dan adiknya, Ernando tiba di rumahnya di Perum Warnamukti, Semarang pada Sabtu siang.
Di luar dugaan, responnya bagus hingga banyak pembeli yang berminat untuk membeli anggrek koleksi miliknya.
Baik, tapi kalau informasi yang bisa saya klarifikasi ke Anda, ada sejumlah kementerian yang harus mungkin ditambah begitu ya.
Adalah satu-satunya negara bagian.
Kolam ini menjadi salah satu lokasi yang sering dikunjungi oleh peziarah.
Dan pasangan usia subur yang tidak melakukan KB.
meskipun usia dan tingkatnya tidak bergantung pada kemampuan yang diperlukan oleh keluarga dan anak anak
Dan alat bukti itu adalah kemudian yang terungkap.
Dalam sebuah pameran dan bursa tanaman hias, ada sosok Putu Yulinda.
Pabrik paving dan batako, Net Beton namanya.
Para warga, orang mendengar dan tertarik kan karena ada tontonan wayang.
Dan nanti yang dengerin bisa ribuan orang gitu.
Hidup Sunan Kalijaga diperkirakan mencapai lebih dari 100 tahun.
September 2021 ke September 2022.
Yang harus sudah menjadi kesepakatan internasional.
Harap dijawab pertanyaan saya.
Tetapi tentu kunci kuncinya kita harus meningkatkan produktivitas.
Kandungan utama pada kopi adalah kafein.
Kerap merespon komunikasi dengan emosional.
Menyebarkan gaya ke seluruh kursi.
Buah aren harus direbus dalam air mendidih.
Tepatnya di Pasar Wonokromo, Surabaya.
Nah, ada banyak pola-pola yang kami lihat gitu.
Orang-orang seperti Winnie ternyata menjadi target pasar pengembang.
Selaku penyewa ruko ini tidak bisa dihubungi oleh pemilik ruko.
Efek samping lainnya yang bisa terjadi adalah kerontokan rambut.
Oleh karena itu konsentrasi pemerintah tahun depan adalah memperbanyak perjanjian perdagangan.
Bagaimana variasi harganya itu harus dipertimbangkan.
Kalau Anda juga melakukan aksi damai.
Aku jadi nggak kalah lah sama Korea.
Ronaldo pun meninggalkan bench pemain sebelum pertandingan usai dan meninggalkan Old Trafford saat tim merayakan kemenangan.
Sebagaimana dimaksud pada diktum kedua keputusan Presiden.
Tapi menghitung makan 1 jam ini juga menjadi repot kita ya.
Sebuah pencerahan tentang peristiwa pidana tadi.
Saya kira juga banyak orang bea cukai juga tidak bisa menghitungnya secara langsung.
Salah satu warga bahkan pingsan saat melakukan aksi protes kepada pengelola proyek.
Pihak Z ini menerima, apakah bisa jadi tersangka atau calon tersangka?
Meskipun kita ada di luar juga gitu, sama social distancing mungkin juga tetap.
Di Jawa ini kan jarak tempuhnya gampang.
Oke, lalu berarti Pak Jasra dengan angka kasus yang masih tinggi ini,
Bersih, nyaman, dan juga berteknologi canggih.
Rasa di.
Bahkan ada usulan hampir semua kementerian itu ada wamennya.
Mungkin harus bisa mereplikasi strategi marketing dari brand Korea ya.
Selain empat wasit yang bertugas di lapangan, pengoperasian video assistant referee ini juga membutuhkan satu wasit VAR, satu asisten wasit VAR, dan satu replay operator yang bertugas di control room.
Entah apa yang merasukinya kala itu, Panca bahkan sempat membuat dua video sebelum dan sesudah melakukan pembunuhan.
Kita akan submit walaupun kemudian itu gugur di tengah jalan karena tidak memenuhi persyaratan.
Pokoknya apa pun nanti kita doakan untuk skuad Garuda Muda itu main lepas, main enjoy gitu ya.
Akan berada di koalisi.
Isolation are associated with high.
Pasca kenaikan harga BBM, permintaan kendaraan listriknya naik hingga 40.
Harapannya di sini kita bisa memberikan yang terbaik pada final FA U20.
Karena emang kayak kerja kantoran itu not my passion.
Dr. Andriono menambahkan biasanya setelah kemoterapi, pasien akan mengalami mual dan muntah, serta menurunnya nafsu makan sehingga terjadi penurunan berat badan.
Nah, saya kira ini penting kita perhatikan.
Hingga Selasa malam, belum ada keterangan resmi dari pihak pengembang ataupun pengelola proyek.
Yang harus dimiliki oleh kita semua sebagai manusia.
Karena Kunto Adi juga sempat kami undang tapi berhalangan hadir dalam dialog ini.
Ya, BBM naik ya sembako juga naik.
Khususnya ketika tunjangan hari raya THR sudah keluar dan mendekati hari raya Idul Fitri.
Ditambah dengan data yang kemarin di input.
Literasi keuangan mungkin secara dasar.
Kemudian kemarin kalau kita bicara banyak sekali kebijakan-kebijakan pemerintah Tiongkok yang menahan diri untuk tidak terlalu ekspansif.
Definisi serius tuh gimana maksudnya? Kayak PSB bikin album. Terus.
Seorang tokoh lantas otomatis dia dianggap.
Batu dikeluarkan manual dengan cara dibelah.
Setelah batu berbentuk lingkaran, pahat hingga membentuk cekungan seperti wadah mangkuk.
Total 500 keluarga tinggal di Kampung Garungsang.
Generasi muda kita yang memperhatikan.
Ya, tapi kan nggak mungkin kita semua kan utuh, jadi kita pakai yang kecil-kecil.
Nah, itu saya kira juga perlu dipertimbangkan.
Ya, ini memang kabar yang kurang baik bagi kita ya.
Tapi kalau kemudian ada yang
Kalau angka batasnya kemiskinan naik, sementara pada saat yang sama situasi COVID, masyarakat kelas menengah bawah situasinya lagi terdampak paling parah.
Jangan-jangan juga diproduksi di Indonesia begitu.
Maka kami semua kita dorong ke selatan.
Tapi juga sebelumnya Ibu Sri Mulyani sudah punya banyak sekali track record di forum-forum internasional.
Yaitu tanah yang telah dimasukkan ke dalam polybag diberi ruang menggunakan jari agar akar tanaman nantinya dapat tumbuh.
Itu satu. Kedua, kalau masalah Mas Deddy bilang lu gua udah end,
Beroperasi di daerah yang tidak terpasang kamera tilang elektronik statis.
Jadi masyarakat harus kita dorong untuk.
Rasa kesepian kronis berkaitan dengan masalah kesehatan lainnya.
Tapi kalau beberapa waktu belakangan sempat ramai di media sosial bahwa sulit untuk mencari beras dengan kualitas medium maupun premium di retail, ini sudah tidak terjadi lagi hari ini, Pak Roy?
Dan bisa dibilang Clubhouse sukses.
Telurnya itu udah nikmat banget, apalagi pakai kerupuk juara.
And it's strong in its small and meaningful scale.
Tim besutan Timur Kapadze memiliki clean sheet dalam ajang Piala Asia tahun ini.
Harga yang memang sangat terjangkau oleh masyarakat, layak dibelanjakan, wajar untuk dikonsumsi, tentunya ini menjadi.
Anak-anak yang bermain air kotor dan tidak mencuci tangannya.
Dan kapan diambil datanya.
Untuk menurunkan ekspektasi inflasi yang terlalu tinggi.
Di hari pertama ini, para siswa hanya diberikan kegiatan pengenalan diri dan pengenalan lingkungan sekolah hingga 3 hari ke depan.
Yang mulai memberanikan diri untuk membuka warteg bernama MJ Bahari Mampang.
Antara penduduk asli dan non pribumi Australia.
Lanjut ditemukan kendaraan roda 2 di Jalan Hang Tuah.
Tenang, Mas kameramen juga basah.
Dr. Muscatello menjelaskan salah satu hal yang paling menyulitkan tentang virus.
Olahan daging ada beragam jenis.
Sehingga terboleh sebuah penerangan.
Tidak bisa kemudian selama lamanya meragukan.
Kan itu kegeeran banget sih jawab-jawab gitu.
Transisi besar karena IKN tadi. Oke, IKN ya. Ada.
Itu kalau nggak diatur, kolep Pak, betul. Siapa tadi yang tanya saya itu? Itu.
Apakah saudara bersedia saya ambil sumpah?
Penjualan produk-produk tadi thrifting import.
Kemudian orang yang beriman kurang cukup atau tidak cukup.
Harus ngerti harga pasar juga.
Masjid ini merupakan masjid pondok pesantren Gelagawangi.
Sebagai sebuah langkah yang sangat baik.
Mau merem takut kena tangan martilnya.
Kemudian yang kedua, penanganan terhadap 214 anjing yang masih hidup.
Panca pun dilaporkan ke polisi oleh adik DM yang kebetulan datang ke rumah saat itu.
Namun harga mesin ini relatif mahal.
Terkait dengan apakah uang ini bisa untuk meringankan dan sebagainya.
Berisikan 5 macam topping, mulai dari pacar Cina, ketan hitam, roti tawar, tape, dan buah alpukat yang
Hardi menganjurkan untuk mengkonsumsi vitamin B kompleks.
Penjaringan Jakarta Utara ada.
Demikian dikatakan oleh Genter dari Bureau of Meteorology.
Apakah sebenarnya penggeledahan ini sudah sejauh apa?
Namun sejumlah pedagang keberatan dengan kebijakan Bank Indonesia sebab dalam aturan yang tertuang tersebut biaya tidak boleh dibebankan kepada konsumen.
Misalnya anak yang tidak siap.
Inilah yang harus dibangun sebuah kepercayaan itu.
Ia pun mengaku senang dengan respon positif yang diberikan para fans Star Wars atas karyanya.
Jadi sebenarnya bukan hal yang buruk sih, maksudnya bahwa seseorang ingin kulitnya flawless.
Properti yang mampu dibeli oleh seseorang.
Mereka memiliki visi dan misi kecantikan ala Korea yang sedang kita bicarakan ini.
Menjelaskan apa lebih rinci.
Tapi sebagai kader PD Perjuangan tentu kita sudah tidak dalam situasi yang sama ya dalam konteks hubungan, saya kira itu, Mbak.
Pemerintah perlu mengambil pendekatan langsung.
Penghormatan kepada para romo kiai ulama.
Di bulan Ramadan, masjid ini sering dikunjungi jemaah untuk beribadah.
Itu dikategorikan rumah rawan kebakaran.
Dulu rencana tempat ini mau dipakai untuk jualan makanan.
Aduh, banyak deh, tidak bisa dikatakan.
Relaksasi, melepaskan lelah, berolahraga, pertemuan sosial dengan teman.
Menurutnya, pemerintah perlu meningkatkan sosialisasi kebijakan Elsimil.
Untuk menyelamatkan kampung apung.
Nanti kalau ingin mengetahui tindak lanjutnya lagi adalah setelah kami melakukan pemeriksaan.
Kalau kita dihadapkan dengan para pedagang, itu akan sangat banyak kita berhadapan gitu ya.
Kita bagaimana dapat untungnya?
Ruang praktikum, dan perpustakaan.
Tetapi setiap hari yang lewat adalah.
Agar mengambil keputusan terhadap putusan yang sangat penting.
Bentuknya apa? Pemberdayaan yang harus kita lakukan.
Dikontribusi oleh pembelian rumah oleh milenial.
Demikian tadi laporan yang disusun oleh.
Menjadi sekitar 1% saat ini.
Nah, mana sih yang lebih sehat?
Sebuah museum yang berada tepat di samping Masjid Agung menyimpan berbagai benda peninggalan tersebut.
Dengan teman-teman dari Animal Hope Shelter Indonesia.
Paling tertinggi adalah Anies Baswedan 35,1%.
Mungkin karena menjelang musim dingin ya di kawasan Eropa dan Amerika gitu.
Antisipasi dari kakak sendiri supaya nggak diselingkuhin lagi secara digital?
Pelanggan di rumah makan yang terletak di Cikarang Barat.
Menghadapi tahun 2023 perekonomian Indonesia?
Tetangga yang ikut membantu mendobrak pintu rumah kontrakan.
Serta butiran mikroplastik yang biasa ditemukan.
Tetapi itu pun masih bisa berkembang kalau memang misalnya ada financial centernya tidak sesimpel itu.
Kemudian seberapa penting hasil otopsi kedua ini dalam pembuktian kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat?
Pada 2022 atau tahun lalu, angka pertumbuhan penjualan mencapai
Has been to eat into their financial wealth.
Hidup di negara tropis seperti di Indonesia ini, kita harus tetap menjaga kesehatan kulit agar terhindar dari penyakit dan juga tetap sehat.
Kita yang melaksanakan patroli mobile.
Knows Melbourne, sebuah situs web yang berisi rekomendasi.
Ya kan? Yang sudah aksesibilitasnya sudah lebih memadai.
Dimasukin dulu, terus nasinya diaronin ya kayaknya.
Berapa detik span of attention orang hilang. Saya
Memang kondisinya sangat lemah karena mungkin beberapa hari tidak makan.
Dan dari situ jadi titik balik aku untuk belajar masak lebih dalam lagi.
Velia Karisa, pemilik kebun sejak 2017.
Dan juga keluarga juga pastinya juga harus punya involvement berat.
Pengontrolannya itu yang dikontrol biasanya bak mandi, terus dispenser, kulkas.
Kami juga sudah berkomunikasi dengan e-commerce.
Nah, artinya dijaga dan dirawat dengan baik.
Pada waktu itu adalah pada waktu Kanjeng Sultan Fatah juga berada di pondok pesantren ini.
Sedangkan di video kedua, terlihat kondisi anak-anak yang sudah tidak bernyawa di kasur diletakkan secara berjajar.
Dan bahwa misalnya kalau skincare lokal pasti akan lebih baik dengan kulit Indonesia.
Ya kita secara bawah sadar.
Nah, tentu ini menjadi tantangan bagi kita bagaimana lima siap tadi gitu ya.
Dihindari. Yang tak kalah penting sebagai penikmat kopi.
Tidak ada bedanya dengan gejala flu biasa.
Jadi sambil kita berdiskusi ini kami pun ingin menerima masukan dari masyarakat.
Masyarakat di sini.
Tetapi nanti lain kali akan ada tren kecantikan lain.
Kalau nggak pedas sama sekali, kuahnya dia ya nggak pakai cabai sama sekali.
Sementara di lingkaran survei Indonesia Denny JA.
Untuk terus melakukan pembersihan di dalam tubuh LP.
This can help create drought-resilient farming systems and
Tapi kan yang sudah pasti.
Memang terasa menyegarkan ya. Tapi mengonsumsi es saat cuaca panas sebaiknya tidak berlebihan. Hal
Lokasinya tidak terjangkau oleh kita melakukan massage sendiri.
Maka ini akan menjadi sebuah forum pengadilan baru secara politik.
Wage, you still would have less than 1%
Iya, saya kira kan kebijakannya kan harus spesifik ya.
Dan umumnya hepatitis akut ini sering kali berkembang menjadi hepatitis kronik.
Ini merupakan kegiatan yang saling menguntungkan.
Apakah benar bisa dipergunakan untuk alat bukti?
Tapi pekerjaan saya belum selesai.
Itu aku ikutin tuh, beli brand-brand juga Korea ya.
Sebenarnya harganya 553 dolar.
Pastikan bahwa kita juga harus mengacu kepada hukum, baik undang-undang di Indonesia maupun juga hukum internasional.
Tetapi lebih ke soal legalitas penjagalan maupun konsumsi dari anjing ini sendiri.
Namun apakah dalam menjalankan bisnis menu rumahan yang sederhana?
Masukan dari Mas Acu terkait dengan bea impor, kebijakannya harusnya seperti apa sebagai cara pemerintah Indonesia.
Untuk seterusnya Bapak Jaksa Agung akan menyampaikan.
Melalui pariwisatanya untuk membantu mengembalikan posisinya sebagai pusat bisnis dan penerbangan.
Demi untuk mencari rumah di antara pohon-pohon.
Meskipun pengeluaran pemerintah untuk perumahan telah meningkat.
Mengkompromikan kepentingan kepentingan yang ada.
Berbagai trik ia terapkan dalam bisnis ini agar tetap mampu bersaing dengan para kompetitornya.
Tapi juga bicara mengenai sentimen fundamental yang menarik adalah dari luar negeri sepertinya masih sangat dominan.
Kalau ekonomi Amerika di shutdown, itu pertumbuhan ekonomi Amerika akan melambat di kuartal.
Sentimen eksternal pun global yang menjadi merupakan salah satu faktor.
Bu Sri, tentu besok ada potensi aksi massa, Ibu ya.
Kita tahu semua kota besar kita itu mengalami krisis air, Mbak.
Dan juga sisanya adalah warga.
Memiliki rasa ingin tahu yang kuat seperti Conan Edogawa, tokoh detektif kenamaan dalam komik Jepang.
Adakah imbauan dari Anda sebagai guru besar?
Nah, sering coba kita pelajari sama-sama.
Dengan mereka-mereka yang terkonfirmasi.
Melalui aplikasi tersebut tanpa kita menjual ke toko lagi gitu, mempermudah.
Anies Baswedan di urutan kedua 23.
Nah, tiba-tiba nongol Clubhouse yang saya bisa aja tadi siang udah diminta gitu ya.
Dan melihat langsung suasana di dalam.
Di 2022 itu
Apakah ini artinya bahwa Satgas ini memang sudah berjalan juga ya?
Dan impor juga akan turun karena barang impor juga akan dikenai jauh lebih tinggi.
Pertanyaannya, apakah semakin banyak jumlah kementerian membuat pemerintahan dan pelayanan publik menjadi semakin lebih baik?
Dan juga tentunya karena jangkauan yang cukup luas.
Ya, jadi ekonomi mengatakan ya, hukum ekonomi ketika supply-nya terbatas tetapi demand-nya meningkat atau sama, maka harga akan naik.
When you're booking, ensure that you've
Harapannya, penerapan VAR ini akan menjadi awal dari perbaikan.
Kita tidak bisa mendiskusikan kemiskinan itu hanya dari angka makro yang sudah tersusun dan terinformasikan.
Karena kan si siapa platform online ini kan punya nama tokonya, punya nama apa orangnya gitu ya.
Dan ASEAN itu 50% ekonominya, sekitar 46-50% adalah ekonomi Indonesia.
Membayar 250 dolar per minggu.
Siang sampai sore hari.
Betul, asesmen itu dilakukan secara bersama-sama. Ya.
Mungkin demikian dari kami.
Berbeda dengan empat terdakwa lainnya, terdakwa Richard Eliezer tidak mengajukan eksepsi setelah mendengar tim jaksa penuntut umum atau JPU selesai membacakan surat dakwaan.
Untuk menjaga marwahnya dengan sebaik-baiknya.
Baru pilpres sudah ngomong cawapres lagi. Grogi ya, Mas. Iya.
Rencananya pemindahan tahap pertama akan dilakukan pada bulan Juli hingga September.
Dan juga di DPR mungkin teman-teman perempuan juga banyak yang mengisi kursi parlemen.
Hati-hati loh, pengeluaran berlebih saat berlibur berpotensi menimbulkan stres.
Dulu tidak ada otopsi saja juga tidak percaya.
Untuk memeriksa itu semua, para pengendara diharapkan agar selalu mempersiapkan toolbox.
Dengan efektivitas biaya dan waktu, peningkatan permintaan pasca kenaikan harga BBM mencapai
Jadi kita siapa pun tokoh yang masuk Jakarta.
Untuk orang yang tanpa gejala ya sulit juga ya, karena merasa nggak kenapa-kenapa gitu ya.

And it's unsustainable in my view, and
Tapi kalau enggak ya kita pikirkanlah untuk agar pemerintahan ini bisa berjalan.
Berpengaruh juga kepada berasarnya PPN.
Target kita 27.600 sampai.
Ini juga bisa kembali aman ya di pasaran.
Ntar diartikan lain lagi.
Tidak memakai plat nomor, kelengkapan plat nomor dan spion.
Bung Habib. Terima kasih atas dialognya pada sore ini, Prof. Burhanuddin Muhtadi.
Pemerintah menganalisis dengan data rilis.
Kabar baik Mas Aldi, selamat pagi.
Terima kasih Pak Yuswo Hadi, pakar marketing sudah berbagi perspektif pagi ini di CNN Business dan Referensi.
Senyum Mbak Puan juga nggak dibuat-buat, ketawanya nggak direkayasa, Pak Jokowi juga sumringah, gitu ya.
Mbak Puan nggak ada masalah kan sepertinya?
Rise, ocean heat, greenhouse gas.
Prabowo menempati urutan pertama dengan 46.
Kepada alat bukti yang ditemukan.
Ada pula sekolah swasta yang menonjolkan sisi akademik dengan prestasi mentereng, bahkan masuk dalam jajaran sekolah ranking nasional.
Baik, terima kasih untuk perbincangannya Pak Mukroni selaku Ketua Umum Koperasi Warteg Nusantara.
Destroying household savings and the capacity.
Untuk membubarkan mereka yang menghadiri aksi tersebut.
Dan itu termasuk di Indonesia. Gitu.
Terkait ketentuan dan kebijakan impor.
Jadi dari United Arab Emirates, kemudian dari Kuwait, dari Saudi.
Salah satunya dapat terlihat dari penggunaan cahaya lampu warna-warni untuk memberikan kesan yang lebih menarik.
Yang mengutip dari BAP Irwan Hermawan.
Tetapi ini kan sebuah proses yang memang secara prosedur itu bisa ditempuh.
Kita perkiraan minggu depan udah naik sih, perkiraan minggu depan.
Media yang mengulas bahwa tren Clubhouse ini jadi menganggap bahwa si apps ini tuh memanfaatkan fear of missing out atau FOMO dari si usernya.
Sementara kalau yang kayak sebelum-sebelumnya kan kita harus mikirin banget backgroundnya bagus.
Angket, seharusnya komisi sudah bergerak.
About it, that's tens of thousands of dollars.
Agar sama, datanya diinjek aja sekali.
Tapi dengan kalimat syahadat.
Tentu ini bisa membuat harga ikan bandeng turun drastis.
Di mana kita tahu saat ini fokus pemulihan dan juga pengobatan gitu ya bagi masyarakat Palestina yang terluka dilakukan di sini.
Pastinya menjaga distribusi barang dan jasa itu tetap merata ke seluruh Indonesia.
Bukti legal formal yuridis dalam.
Jadi tadi setelah juru kunci membukakan pintu dan membersihkan makam dulu tadi.
Saat ini mereka belum bisa.
Dalam hal menggunakan fasilitas taman.
Tapi harus tetap sebenarnya tetap harus menyadari bahwa meskipun tanpa gejala tetap punya resiko penularan ya.
Nah, yang lain tentunya persiapan pemeriksaan laboratorium rujukan yang saat ini sudah bisa terutama kita pusatkan di Rumah Sakit Sulianti.
Jadi sebelum adanya desas-desus ataupun isu Sri Mulyani dan beberapa menteri ingin mundur,
Banyak stigma di masyarakat kalau motor listrik itu masih mahal ya.
Pergerakan capital outflow ya khususnya di pasar SBN ini.
Oke, tapi menurut PDI Perjuangan apakah memang sudah tidak perlu lagi ada upaya
Lauk tongkol yang besar, dan olahan telur ikan.
Bersama dengan Biologi Institut Teknologi Bandung.
Perjalanan Indonesia dengan hampir mirip dengan Argentina waktu juara 2022 juara Piala Dunia.
Artinya, kursi yang dibeli di luar negeri.
Dari tim medis mengingat rumah sakit.
Panca juga terbakar cemburu dan menduga istrinya memiliki hubungan dengan pria lain.
Perselingkuhan menurut saya ya cenderung untuk selalu terjadi di semua pasangan seluruh dunia gitu.
Kalau perbuatan yang dilakukan oleh saudara PD, dia menjelaskan bahwa diawali dengan anaknya yang paling kecil atau anaknya yang bungsu yang usia 1 tahun.
Dan juga statement dari Pak Surya Paloh sebagai Ketua Umum Partai Nasdem.
Seperti sandung lamur ataupun kikil.
Insured who are working in the parks. From the consumer point
Dan di seluruh negara ini tidak ada satupun.
Karena kalau misalnya nggak sampai otot yang kita ingin massage, percuma aja sih.
Malaysia itu sekitar 6%.
Ntar kalau udah bawa batu PR.
Terus kemudian elektronik, toys sama game.
Saya yakin nantinya pasti akan ada di mana kita bisa ini ya, kita akan bisa apa namanya, dengerin replay.
Yang tetap membersamai Jokowi sampai akhir.
Krisis ini tercermin dalam data baru dari Victoria.
Particularly in hotspots of the avian.
Ini bisa dikenakan sanksi pidana 5 tahun.
Terbuka pikirannya mengenai tren ini. Banyak orang yang awalnya mungkin pro kontra, kayaknya kan iklim dan cuaca di Indonesia dengan Korea tuh berbeda.
Demi memberikan keselamatan yang optimal.
Artinya pada posisi itu berkah itu menjadi sangat luar biasa.
Artinya masih ada 60% mereka-mereka yang terus berkeliaran di luar dan terus menular.
Menjadi seorang dalang membuat nama Sunan Kalijaga semakin terkenal luas di kalangan masyarakat dan mendapatkan banyak pengikut.
Sesungguhnya sudah terjadi penurunan secara signifikan.
Pada musim panas, ketimun, tomat, kacang-kacangan, dan tanaman sayuran lainnya ditanam.
Kalaupun kemudian tidak ada fraksi yang berani.
Untuk sebuah apartemen studio di Newcastle.
Namun Menteri Pertahanan Korea Selatan Moon Hong-sik menyatakan BTS boleh tampil di acara negara.
Vitamin C, B kompleks, potasium, dan tinggi akan protein triptofan yang merupakan salah satu
Dengan dua golnya ke gawang Thailand.
Kepercayaan konsumen masih sangat terjaga.
Begini, satu adalah data dulu.
Kita tahu angka 11,49 itu ternyata dari statistik menjadi tertinggi se-Pulau Jawa.
Ketua Umum PKB sekaligus Cawapres nomor urut 1 Muhaimin Iskandar mengatakan bahwa hak angket masih diperlukan untuk memperbaiki sistem pemilu yang saat ini masih bermasalah.
Rafael Struick itu absen karena mendapat akumulasi kartu kuning.
Subtle, ya, like your geranium or some of the marigold have a bit.
Caranya gimana? Planningnya harus sound.
Ya, antara kelompok internal di Demak.
Selain sebagai bagian dari upaya mempercepat recovery atau pemulihan.
Di bawah model demokrasi.
Hampir 70 atau 67% itu disebabkan karena listrik.
Banyak retailer-retailer yang sepi. Oke, iya.
Sekitar kalau kita bicara 4,973 dan SBN tenor 10 tahun sebesar
Lautan di bumi memanas lebih cepat dalam 20 tahun terakhir.
Seperti gelombang panas, kebakaran hutan, dan banjir.
Kita akan monitor terus bagaimana perkembangannya.
Karena memang dari struktur industri tekstil itu untuk pasar dalam negeri 80% itu diproduksi oleh teman-teman IKM dan UMKM. Jadi masalah.
Memang betul yang kedua adalah faktor convenient.
Di Sumatera Barat ini pada bayi usia 1 bulan 29 hari, memang gejala klinis yang ditemukan itu adalah seperti gejala hepatitis akut berat ya.
Jadi dengan dan tidak terlalu cocok dengan definisi cantiknya orang Indonesia.
Tapi kalau aspirasi dari masyarakat soal pengembangan kementerian yang ada saat ini memang sudah banyak.
Ya, biar anak-anak muda, para pelajar ini kelak kemudian ya cintanya pada bangsa dan negara tidak pernah luntur.
Dijelaskan oleh saudara PD bahwa anak-anak bersama dengan saya menginap di rumah temannya.
Dari otopsi satu dengan otopsi yang kedua ini.
Tentu dirasakan oleh banyak keluarga lain.
Coba datang ke mall-mall, ke pusat perbelanjaan.
Rata rata juga akan bisa kita tangani dengan cepat gitu.
Kan jarang melihat tulisan sale-sale ya, Mas Yuda ya.
Meski begitu, putrinya tetap harus dalam pantauan dokter secara berkala.
Terus ngehealing juga kan.
Fondasinya tetap kita harus siapkan, Pak CT.
Dan kebetulan untuk di Indonesia sendiri.
Yang tentunya bikin geleng-geleng kepala.
Mutates to infect humans easily. We
Makam Raden Fatah dan Pati Yunus berada di komplek makam bagian depan.
Kemudian sektor perbankan pastinya terutama di Indonesia pasti akan sangat inline dengan kebijakan ini, Pak.
Bisa segera diketahui hasil investigasi penyebab pasti dari hepatitis akut sekarang ini.
Jadi kalau saya rangkum mungkin masyarakat harus terus meningkatkan kewaspadaan.
Ketika Australia Selatan menjadi negara bagian pertama yang menghapuskan tas ringan.
Untuk menjadi buah tangan bagi keluarga.
Penyebaran agama Islam di Pulau Jawa tak bisa lepas dari jasa para tokoh ulama Wali Songo.
Jadi dia ini kurang lebih sudah dari tanggal 17 ya.
Misalnya aku mau nasi pakai ayam goreng atau ayam bakar.
Tes DNA terhadap 49 orang.
Dan buang air kecil menjadi.
Dengan cara mengambil pisau dapur, kemudian menyayat pergelangan tangan kirinya.
Modal tersebut ia gunakan untuk menyewa tempat usahanya saja.
Penampakan kulinernya sebenarnya adalah nasi sambelan.
Sebelumnya saya hanya seorang ibu rumah tangga mengandalkan uang dari suami.
Batu yang akan dibuat jadi cobek yang ada di rumah Anda.
Dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Bags rather than just swapping to another disposable option, even if it's
Yang akan bertugas pada upacara peringatan HUT ke-76 Republik Indonesia pada 17 Agustus 2021 di Istana Negara, Jakarta.
terutama dalam aplikasi hiburan atau agrikultur
Dan yang kedua adalah ya kita seperti yang disampaikan oleh Kemenkeu ya.
Edi melangkah ke pintu cungkup dan bersujud memohon doa sebelum kunci dimasukkan ke dalam lubang pintu.
Sementara sejumlah lembaga internasional memprediksi pertumbuhan ekonomi tanah air akan mengalami penurunan.
Melakukan sport massage secara rutin juga bisa menurunkan resiko cedera saat berolahraga.
Ya, kalau nggak salah hampir 8 ya, yang fungsinya memang kadang-kadang.
Waalaikumsalam. Terima kasih, Bung Habib.
Sementara biasanya para pria di desa membuat cobek, para wanita akan membuat ulekan.
Atau bagian dari peristiwa, beda.
terus mereka melakukan tindakan tindakan yang menggunakan misalnya radiofricolat
Belum sepekan sejak digelar serentak di 12 kepolisian daerah.
Nah, ini yang kemudian ngitungnya, ngukurnya itu bagaimana.
Sekali ke baik ke katakanlah ke konsumsi, kemudian ke ketenagakerjaan maupun ke barang yang dijual.
Tinggal berapa kilo berapa kilo aja gitu.
Hingga di kedai kopi kekinian yang semakin menjamur di berbagai tempat.
Yang istimewa, kita mau flexing di kampung ya, kita mau ngasih apa namanya hadiah ke kampung.
Nah, kalau bicara soal apa namanya kontennya.
Dari orang-orang dengan pekerjaan yang mengakses layanan tunawisma.
The local park doesn't mean they're insured.
Ataupun juga yang memiliki wewenang untuk perberasan nasional.
Jadi semuanya masih menunggu masa panen di akhir Maret, sehingga beras yang tersisa, khususnya untuk premium ya.
Atau kalau vibe-nya mungkin kayak MIRC, tapi MIRC itu pakai teks gitu kan.
Sebagai co-creator, Aryo turut bertugas.
Pertemuan dengan dari wilayah Cirebon ya, dalam hal ini terutama yang dikaitkan dengan Sunan Gunung Jati.
Bila sisi akademik sekolah lebih menonjol, biaya pun turut meroket.
Itulah alasan mengapa lokasi ini banyak dikunjungi peziarah dari berbagai daerah.
Senin kemarin menegaskan bahwa sekolah tatap muka ini digelar secara terbatas dengan maksimal 25% jumlah murid.
Penyebar agama Islam Kabupaten Kuningan.
Sehingga kami berharap bahwa setidaknya menjawab kegelisahan yang ada di dalam masyarakat ya.
Nah, ini yang kemudian bisa menjadi motivasi ya buat para pemain ilmu cocoklogi ini.
Apalagi sebentar lagi kita akan memiliki hajatan pilkada dan itu luar biasa sekali besarnya gitu.
Bikin segar di pas gigitnya itu, Chef.
Kenari Senen, Jakarta Pusat pada Senin pagi.
Penyematan tanda pangkat jabatan Kepala Staf Angkatan Darat.
Akan menghasilkan pariwisata yang berkualitas dan berkelanjutan.
We can reduce sediment runoff from gullies by.
Jadinya itu yang menjadi alasan mengapa mereka ke sana.
Nah, ini lebih rendah daripada tahun ini yang diperkirakan sekitar 3,2%.
Dia juga merekam perilaku anggota yang bertugas.
Bahkan sepatu-sepatu ayah, anaknya.
Jika dikonsumsi dalam dosis yang tepat,
Keberatan sih enggak, cuma memang ya itu tadi ya, balik lagi ke sosialisasinya mungkin.
El Nino itu baru puncak di Desember Januari.
Kehadiran juru pemantau jentik atau jumantik berperan penting dalam mencegah timbulnya DBD.
Di luar dari hari tersebut, para peziarah hanya bisa berdoa di halaman Cungkup.
Biasanya antara 6 hingga 8 minggu setelah mendapatkan pengobatan optimal.
Tak hanya menyajikan keindahan kolam berair jernih dengan ikan berukuran besar.
Terakhir hitungan kita 33 miliar US dollar.
Namun diakui atau tidak, manuver manuver itu akan terus dilakukan.
Serta pencapaiannya tersebut bisa dijadikan sebagai cambuk.
Belum ada proyek di sini, nggak ada banjir saya. Terus terang, nggak ada banjir.
Tanpa melalui proses karantina.
Bisa beli 26.150 sampai 26.200.
Dan mengenali kalender musiman yang berbeda berdasarkan lokasi geografis mereka di Australia.
Tapi tetap aja kayak TikTok tuh perlu persiapan, latihan segala macam.
Terlepas dari sejumlah mitos yang tersebar terkait keberadaan Balong Keramat Dharmaloka,
Tetapi tetap menjadi perhatian kita ya, apakah dampak terbesar yang akan terkena dari infeksi hepatitis akut ini adalah pada kelompok anak-anak usianya terutama yang di bawah usia 6 tahun.
Pertama, duduk bersila di atas matras dan balok yoga dengan posisi kaki kanan di depan kaki kiri.
Dan saya mengkonfirmasi apakah PDIP udah mundur nih.
Tetapi pastinya berkatnya ada, pastinya jiwanya ada.
Oleh pemerintah negara bagian, perwalian, dan lembaga lain.
Pak Jokowi bisa mimpin partai politik.
Dari Jawa Timur gitu. Pernah kepikiran nggak? Loh, justru. Iya,
Ini lembaga yudikatif sudah melakukan kerjanya.
Australia ini lebih ke Oceania.
Cukup mudah, karena dari adanya aplikasi tersebut.
Jadi ini adalah I think a good start.
Now, our unique and fragile.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari Gaza, kita telah terhubung dengan Fikri Rofiul Haq, relawan Mercy yang saat ini berada di sana.
Artinya kesiapan dari fasilitas kesehatan.
Karena ini dikaitkan dengan lonjakan mudik yang akan terjadi. Jadi
Sementara musim penghujan di Jawa Timur sendiri diprediksi mulai pada bulan November 2020.
Terus dia boleh usul ada yang mau ikut ngomong gitu kan.
Sekarang sudah didorong pembangunan itu ke arah selatan.
Pada saat itu pemerintah Israel menjadikan pengibaran bendera Palestina di depan umum sebagai pelanggaran pidana di Gaza dan tepi barat.
Tetapi juga penanggulangan jika misalnya ke depannya jangan sampai nih.
Jadi kita juga apa namanya sangat menunggu-nunggu lah, menunggu-nunggu event ini dan banyak WNI di sini yang sudah belasan tahun tinggal di sini.
Sehingga kemudian diduga terjadi adanya pelanggaran.
Pria yang telah menetap di sini selama 60 tahun itu.
Oke, jumlah kasus yang dilaporkan kan bertambah.
Karena memang kondisi hutan yang ada di sekitar itu sudah mulai habis berkurang.
Dan disusul dengan Ganjar Pranowo di 36.
Karena tahun inilah sama sekali tidak ada pelarangan.
Shopping bags, we're actually looking at a circular.
Profesor Raina MacIntyre adalah kepala program biosecurity di Kirby Institute.
Sudah berjalan tapi mungkin belum efektif ya.
Tapi pasar ekspor murni itu hanya faktor yang menurut saya nggak dominan.
Terutama ini kan head to head dengan produk-produk IKM, produk.
Salah satu lokasi tambak berada di Desa Randuboto, Kecamatan Sidayu, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Emang itu ciri khas sop janda kita, makanya nggak bisa kita kurangi.
Rasanya agak lain gitu, enak ini. Ya, cuma lebih dominan di santan gitu ya. Satu porsi es podeng.
Dan itu akan membawa nama bangsa kita sendiri.
Yang paling penting persyaratannya adalah Anda sudah menerima vaksinasi.
Lalu kalau tadi Pak Irwan mengatakan bahwa saat ini anjing-anjing tersebut sedang berada di shelter begitu untuk mendapatkan perawatan.
Yang ketiga Astra ya kita rekomendasi beli 1360 sampai 1420.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Buah aren harus melalui proses pengolahan.
Menggunakan nalar fikir yang berbasis pada prinsip-prinsip keadilan.
Beberapa pasien dan penyintas juga mengeluhkan penurunan fungsi kognitif.
Ini kalau kita membaca situasi yang saat ini terjadi.
Masalah SNI juga kan, pakaian bekas kan nggak ada SNI-nya.
Sanksi hukumnya seperti apa, Mas Anung?
Ataupun bantuan kepada masyarakat yang terdampak oleh.
Hak angket ini itu penting dan ini baik.
Dan mencerminkan detail dari ikon yang diwakili.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sekilas kampung ini tidak berbeda dengan permukiman lain.
Tapi kan kita tahu bahwa Ebola pun tidak berkembang menjadi suatu pandemi.
Menurut Anda ini ada hubungannya atau tidak, Pak?
Lambang ini menceritakan tentang kejayaan, kebesaran, dan kemasyuran Kerajaan Majapahit.
Dan diagnosanya harus segera.
Bahwa memang ada proses yang mengiringin selama pilpres kemarin.
Rinda juga memiliki sejumlah prestasi dalam cabang olahraga taekwondo.
Nah, selain itu apa Mas faktor Jawa Timur, bisa kita ngomongin Jawa Timur nih Mas?
pertama bahwa pada dasarnya pedagang itu kalau dalam posisi usahanya bagus tentunya kita akan memberikan
Kalau Anda belum mendapatkan booster, tidak apa-apa.
Ia yang tumbuh di utara Italia.
Masih cukup banyak kemungkinan terjadi kembali peningkatan kasus.
Dinas Gulkarmat DKI Jakarta.
Untuk menggunakan nalar pikir.
Dan menggantinya dengan kertas atau alternatif yang lebih tahan lama.
Kita bicara tentang etika, integritas.
Sebagai dokter umum, ia mengatakan.
Sebenarnya itu harus terbuka, kita ini menghasilkan faba seberapa banyak.
Ada tiga jenis varian pedas yang bisa Anda pilih.
And age and the way in which our body is proportioned.
Mengenai kegiatan komersial di dalam taman.
Bahkan terduga eksekutor pembunuhan, yakni Yosep beserta istri mudanya juga sudah berulang kali diperiksa.
Itu berusaha untuk menekan agar anggaran dari Kementerian Pertahanan itu tidak terlalu overshoot.
Sementara itu tarif untuk urusan private 1,5 hingga 2,5 juta rupiah per hari.
Tapi kita berharap kenaikannya bersifat jangka pendek.
Kasus di Amerika mengapa cuma 15?
Tetapi ia tidak ambil pusing.
Sangatlah penting untuk memastikan pengekangan yang sesuai.
Kemudian dia juga bisa menjaga dari dalam agar disiplin fiskal kita masih tetap berjalan dengan baik.
Benar, kalau mau pergi, pergi atau jangan keasikan telepon ya.

Jadi jangan lagi ketika situasi begini malah masyarakat dibebani, mereka dapat.
Oki Caraka adalah pemain muda yang gaya bermainnya juga hampir mirip dengan Rafael Struick.
Itu untuk dana darurat.
Tentu kalau kita melihat kasus yang viral ini, Mbak Megi,
Kategori pemenang di dalam pilpres ini.
Di komplek ITB lama inilah dulu presiden pertama.
Tentunya harus kembali kepada fakta.

Ya, berlokasi di Jakarta Selatan.
Banyak kawan-kawan hebat dari berbagai partai.
Melakukan lebih upaya dalam.
Itu kan sebenarnya art yang udah ada di sekitar kita yang kita bisa ambil elemen-elemennya gitu.
Jadi bagaimana menurut aku yang cantik itu kita merawat, jadi kulit kita tuh sehat dan percaya diri aja gitu.
Untuk konsumsi penggunaan peralatan-peralatan listrik dan aktivitas yang sangat tinggi.
Di Jakarta, KRI Rajiman juga akan mengangkut bantuan yang telah dikumpulkan di markas Kolinlamil.
Ditambah lagi emisi CO2 akan berkurang secara dramatis.
Bahwa kematian itu disebabkan karena adanya kekerasan dalam hal ini tembakan.
Bagian tubuh yang dipijat dalam sport massage juga disesuaikan dengan olahraga yang dilakukan si pasien.
Perangkat kamera tilang elektronik mobile ini.
Ketokohannya. Kita justru pengen ngomong akar.
Terdapat pula satu bilik khusus disabilitas dan 4 bilik untuk keperluan mandi.
Di kurang lebih 90 landmark atau icon-icon.
Telah mengirimkan 23 pesawat bantuan.
Kalau Mas Emil itu nggak ada ternyata.
Aku di Jakarta sekarang. Jadi kalau ke sini kemain kok moro.
Dalam proses campaign ini.
Jadi apa bukannya masjidnya, jadi lokasi itu semua nih yang areal yang kepunyaan Raden Saleh dijual oleh Yayasan EMA.
It's really not surprising when we're seeing so many people in rental stress, but also housing stress.
Memenuhi aspirasi para pihak yang menginginkan adanya otopsi ulang.
Itu lebih susah banget untuk achieve makeup ke arah sana gitu, yang glowing dan glass skin.
Pre-existing yang harus diselesaikan.
Rekonsiliasi tentu menjadi harapan dari semua pihak.
Kelimanya adalah Termorex Sirup, Flurin DMP Sirup, Unibebi Cough Sirup, Unibebi Demam Sirup, dan Unibebi Demam Drops.
Fenomena alam ini terjadi ketika gerak semu matahari tepat berada di posisi paling tinggi di langit.
Itu mudah-mudahan kita punya suatu hitungan yang bagus di republik ini.
Kepada pihak yang memang rentan untuk diviktimisasi.
Sementara itu di PLTU Paiton, dua bulldozer ukuran raksasa mengaduk batu bara dan biomas.
Memang awalnya karena pasar ekspornya menurun.
Meragukan pada akhirnya otopsi kedua ini diberikan kepada publik begitu hasilnya.
500, stop loss di bawah 25.
Karena masih ada tadi kakek nenek, paman bibi.
Itu kan sesuatu yang.
Berdemokrasi ke depan, Mbak Nana. Oke.
Menggunakan haknya murni, santan, gula murni tanpa embel-embel lain. Dalam sehari, kedai es
Yang kedua memerlukan WiFi yang rendah, yang kecil juga.
Maka ditahan selama kurang lebih saya kira 8 bulan.
Ini dia ya, memasuki pekan kedua bulan Ramadan, jumlah pemesanan tiket kereta untuk mudik Lebaran terus bertambah Senin pagi di PT KAI Daop 8 Surabaya untuk keberangkatan pada periode tanggal 12 April hingga 3 Mei.
Memang tidak ada aturan atau standar baku ya, berapa jumlah kementerian.
Pastikan berapa lama Anda akan menjelajahi wilayah atau destinasi yang Anda tuju.
Selain karena tak ingin kehabisan tiket, para perantau ini memilih mudik lebih awal karena tidak mau berdesak-desakan di kapal.
Melalui kuasa hukumnya, Richard Eliezer merasa isi surat dakwaan dinilai sudah cermat dan tepat.
Lakukan suara-suara keprihatinan itu secara baik.
Kalau memang harganya sudah tidak rasional atau kemudian lebih mahal dibandingkan dalam negeri.
Bahwa kasus itu sangat rendah sekali dan sebagian besar kasus adalah kasus-kasus impor.
Tekanan upah yang nggak terlalu tinggi ini biasanya menurunkan inflasi posisinya ya.
CEO Debra De Natale mengatakan.
Nah, mau tahu nih bagaimana cara membedakan cobek batu alam yang asli atau tidak?
DPR yang belum melakukan sesuatu.
Nah, tadi penurunan fungsi kognitif yang dikeluhkan tidak sedikit dari pasien ya.
Data Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional atau BKKBN mencatat.
Sampai wah media sosial tuh rame banget gitu.
Yang terjadi betul-betul.
Pertama, cleanser yang sesuai dengan tipe kulit wajah.
Edi Mursalin pun terpilih menjadi juru kunci di antara para ahli waris atau kerabat Sunan Kalijaga lainnya.
Bahan bakar yang diterima oleh Rumah Sakit Indonesia.
Tapi saya kira sih kalau hanya di take down, Pak, ini jadi mubazir.
Jadi kita harus rutin, disiplin, apalagi kalau misalnya kita keluar rumah, kan kena sinar matahari.
Your Risk page that allows you to learn more about.
Yang menurut kami sangat masuk akal.
Dan tentu pemerintah akan terus menjaga harga pangan.
Dalam rangka untuk menjadi alat bukti penetapan tersangka.
Kemarau panjang hingga 6 bulan terakhir menyebabkan ratusan hektar sawah palawija di Kampung Sempur,
Sebagian besar masyarakat memilih berbelanja online guna memenuhi kebutuhan selama Ramadan.
Meski mendapat pengalaman pahit, Maksum enggan pindah karena tidak memiliki pilihan tempat tinggal lain.
Tidak semata-mata dalam konteks yang sangat formal dan formalistis.
Nah, ini kita balik lagi ke soal Blitar itu sendiri.
Saja dari Rumah Sakit Indonesia.
Itu sering kali itu yang lebih besar dampaknya ketika pasar mengalami kekhawatiran yang terlalu tinggi dan melakukan spekulasi.
Berikut ini laporan selengkapnya yang disusun oleh Sophie Bennett dan Sandra Fulloon bagi SBS News.
Dan kemudian kalau bisa dikategorikan, Pak.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana.
Bangunan masjid memiliki dua lantai yang difungsikan sebagai tempat ibadah sholat.
Ibunda hanya bisa berpesan dan berharap untuk tetap rendah hati dan membumi.
Kalau kita bandingkan dengan negara negara ASEAN saja ya.
Sampan pertama sudah terisi penuh, masih ada 3 sampan lagi.
Nah, itu yang kadang-kadang menjadi concern.
Dia adalah sosok menteri yang mudah bergaul di tingkat internasional karena mungkin punya pengalaman yang cukup panjang.
Sebenarnya gangguan penciuman itu gangguan saraf ya Mbak ya.
Jika seluruh hal tersebut sudah dilakukan namun motor masih belum menyala,
Dari mulai essence, toner, serum dan segala macamnya gitu ya.
Apakah angket akan memudar atau melempem?
Dan dijadwalkan menerima 16 vial lagi dari Australia.
Sebenarnya sudah bisa dilakukan dengan teknologi.
Kami akan urai saja begitu Mas Yuda, supaya kita di dalam membangun itu kita bisa menerima masukan dari semua unsur.
Saya juga ikut dengan anak-anak.
Tentunya mungkin bisa seperti orang-orang misalnya sangat booming produk Korea, mungkin ini bisa menjadi start untuk kita memulai namanya skincare di Indonesia.
Dalam menjual barang-barang preloved. Dan dalam menjual barang-barang preloved.
Karena kotoran dan kencing hewan-hewan ini menumpuk tak terurus.
Ya, itu kan bagian dari upaya untuk memperoleh.
Kita lihat kita bisa punya resiliensi tinggi dan budget defisit yang diperkirakan di tahun 2023 di fast forward ke 2022 kita budget defisitnya sudah di bawah 4%.
Baru setelah 20 menit polisi datang, barulah ia menyerahkan sang supir ke petugas.
Tetapi lebih disebabkan oleh ketidakpastian global yang nantinya itu akan meredah juga.
Sebelum menjadi Masjid Agung Demak pada tahun 1466 Masehi.
Tadi kan Pak Maqdir sempat menyampaikan bahwa 27 miliar yang dikembalikan ini.
Tapi akhirnya sampai sekarang sih masih.
Inflasi di Amerika masih cukup tinggi di kisaran di atas 3%.
Nah, itu yang harus kita minimalkan kejadiannya pada penyakit Kawasaki.
Nah, saya kira ini memang karena literasi yang juga kurang ya.
Polisi telah memeriksa 124 saksi.
Mulai dari kawasan Asia, Amerika,
Mau itu dilepas, mau itu dipertahankan.
Dan untuk cabai rawit, baik oranye maupun hijau juga mengalami kenaikan hingga Rp20.000 per kilogram.
Kepada perwira tinggi TNI.
Dan 22% ke sistem Jamali, Jawa, Madura, dan Bali.
Bikin barang-barang kalian yang sudah tidak terpakai.
Sementara itu, pemerintah Australia mengatakan pihaknya melakukan yang terbaik.
Itu kemudian pada pasien hepatitis akut berat ini terjadi penurunan kesadaran.
Kita ini nobody, tetapi kembali ini kesempatan yang luar biasa.
Masyarakat dan Kesehatan Lingkungan Australia.
Tiga lembaga internasional memproyeksi ekonomi Indonesia akan turun meskipun tadi Bapak katakan kita sangat positif begitu ya.
Salah satu inovasi yang ia buat adalah membuat makanan sehat siap santap yang diproses dengan teknologi tinggi.
Kalau kita membeli barang dari luar negeri, sebenarnya di dalam proses pembayaran barang yang diimpor itu sudah ada rincian biaya ya.
Para relawan tak hanya mendatangi sekolah dasar.
Lalu kemudian diminta untuk melakukan testing.
Seperti kelumpuhan hingga penurunan daya ingat.
Kalau saat ini ya, itu menyambut tadi grebeg besar.
Cobek tidak akan bisa digunakan kalau tidak ada alat yang satu ini, ulekan.
silakan menelpon kantor kami di sydney pada nomor dua sembilan ribu empat ratus tiga puluh tiga ribu satu ratus tiga puluh lima
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jawa Timur.
Jadi itu harapan kami sih bisa secepatnya karena supaya masyarakat ada kepastian.
Bangunannya bangunan tradisional, masih dijaga kelestariannya.
Baik, sembari menunggu progres pembangunan infrastruktur, kemudian distribusi terkait dengan bagaimana investor akan tertarik ke kawasan selatan Yogyakarta.
Jadi kalau di Jakarta kalau ada di rumahnya terpasang stiker waspada kebakaran.
kami ingin keluarga dan anak anak berjalan dengan mobil dengan kemampuan yang lebih aman
Menjadi keluarga bagi para anggotanya.
Juru kunci adalah sebutan bagi Edi Mursalin selama 3 tahun terakhir.
Yang kedua adalah protap terkait dengan tata laksana juga sudah disosialisasikan dan diupdate ya berdasarkan pedoman atau guideline baru dari WHO, CDC.
Memperingatkan bahwa warga dunia harus secara drastis mengurangi emisi gas rumah kaca.
Dan PT PRS sebesar 305 miliar.
Tapi itu kan juga bukan salah media.
Dan kemudian lembaga-lembaga demokrasi ini juga melakukan fungsinya dengan benar.
Menikmati suasana ala Jepang.
Salah satu hari di mana cungkup atau rumah makam Sunan Kalijaga dibuka untuk peziarah umum.
Ganjar disambut pengasuh Ponpes Kiai Haji Munif Zuhri atau Mbah Zuhri berserta dengan ratusan santri.
Walaupun kemudian ada beberapa catatan yang juga disampaikan oleh berdua.
Dan kalau kita lihat di banyak negara, itu memang serangannya hanya 8 sampai sekitar 14.
Tapi Projo punya imajinasi ke depan.

Ternyata di 10-10-nya semuanya ada.
Budi berharap Komisi A DPRD DKI Jakarta juga bisa menyetujui anggaran tinta untuk pencetakan iKTP massal tersebut.
Ebola itu termasuk disease news outbreak yang juga disampaikan oleh WHO.
Ini problem seriusnya dalam konteks penegakan hukum.
Tapi sejauh ini kalau Ibu Sri Mulyani mundur, tentu mencari penggantinya itu akan sangat berat bagi Pak Jokowi.
Guna mencegah penyakit hepatitis akut selama pembelajaran tatap muka,
Banyak sekali juga kendaraan-kendaraan yang memang tidak layak untuk mengangkut korban-korban jenazah.
Mekanismenya seperti apa selanjutnya?
Dan mengungsi ke tempat-tempat yang mereka anggap aman.
Salah satunya yang boleh kita lihat adalah terkait dengan harga minyak ya.
Jadi kita tidak berkompet produk dengan yang diproduksi oleh Bangladesh ataupun negara-negara yang murni berbasis kepada labor input.
Terima kasih kepada semua pihak yang mendukung tim Garuda.
Kalau kita bicara mengenai angka kebahagiaan ya Pak.
Kalau kita mau fair, paslon lain.
Kasus soal baju impor bekas ini masih terus terjadi.
Iya, karena banjir, yang nggak surut-surut sih sebenarnya ya.
Kalau day to day-nya itu justru.
Kenapa sih Pak seorang Joko Widodo itu ngotot untuk membuat ibu kota negara, Pak?
Dan ketika ada kasus tentu sekolah ini sesuai dengan SOP kan harus ditutup sementara gitu ya.
Jadi setelah 3 sampai 5 hari ya.
Sementara istrinya memiliki pekerjaan tetap.
Lanjut pisahkan daging ikan dari kulitnya.
Setelah 2 hari dirawat di rumah sakit, Yumna masih demam, tidak mau makan dan minum, bahkan kondisinya semakin menurun.
Pengawetan ikan bandeng di suhu dingin bisa menghambat kerusakan, menjaga kesegaran, dan juga menjaga nutrisi yang terkandung di dalam ikan.
Take out everything else, just the essentials. Get
Bahwa takdir Tuhan yang membuat.
Ratusan kucing dan anjing ini ditinggal pergi begitu saja dan tidak diberi makan.
Ada kecolok mataku kena air. Ada kakiku.
Tiffany Raitama, Warsa, Singapura.
Kebanyakan mereka datang karena ingin menjajal kuliner legendaris yang harganya Rp20.000 per porsi.
Dan 19 triliun itu di SBN.
Mungkin ada yang bisa disampaikan dari sisi Bapak, Pak?
Pemerintah menyebut hal itu sebagai bagian dari optimalisasi penerimaan pajak menyusul anggaran besar yang telah digelontorkan untuk pemulihan ekonomi.
Move on, maka masuk di partai.
Sehingga kemungkinan itu yang menyebabkan keraton hilang.
Pemerintah Indonesia akan kembali membuka pintu masuk bagi 18 negara yang akan masuk ke Indonesia.
Waduh, kalau sekarang sih kosongan masih aman.
Itu akan mengalahkan drama-drama Korea yang kita tonton sejauh ini gitu kan.
KRI Rajeman Wediodiningrat memiliki fasilitas perawatan yang cukup lengkap.
Australia, tropical cyclones are also a risk in the wet season. Other extreme weather.
Namun keluarga sering kali mengalami kebingungan saat beralih dari kursi pengaman anak ke kursi anak berikutnya.
Positif itu tambah banyak sih saya rasa.
Dan tentu akan ada pertentangan juga di sana sini gitu ya.
Atau malah sekedar barang temuan.
Jadi kekuatannya, kualitas kekuatan.
Dan ada syarat-syaratnya lagi selain itu juga kemoterapi diberikan pada penyebaran yang letaknya jauh.
Profesor Ward mengatakan negara-negara lain yang terkena dampak virus ini.
Itu dianggap sebagai sosok yang bisa menjaga dari ugal-ugalan kebijakan fiskal.
Saya rasa yang utamanya nanti akan melakukan komunikasi intensif dengan para pelaku penjual retail.
Jadi keteladanan ini telah dicontohkan oleh Ibu Sri Mulyani.
Tercetus awalnya.
Kita berharap tidak ada tambahan kasus lagi ya.
Melalui penasihat hukumnya Magdir.
Apakah juga pemerintah ini tidak hanya biaya cukai saja yang dilibatkan ataukah ada yang lain dilibatkan?
Dari tanggal 9 September itu dokternya suspek Kawasaki disease, tapi ini harus kita cek terlebih dahulu.
Dan kemungkinan baru akan menurunkan suku bunga acuan dalam negeri.
Salah satu PR utama yang harus ditangani saat ini?
Mereka datang sejak pagi dan berkerumun di pelataran pintu masuk.
Saat ini dengan bantuan sosial media, kemudian banyak forum-forum kecantikan yang memiliki orientasi yang baik ya untuk kecantikan.
Nah, karena dia lumpur.
Dengarkan para korban-korban yang dipisahkan paksa oleh anak ini.
Bekerja secara berintegritas dan lain sebagainya.
Penting untuk bangkit dalam kondisi keterpurukan demokrasi yang ada di Indonesia.
Kita ini pedagang itu kalau ramai, Mas, itu untungnya itu agak.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Pada umumnya kasus urusan private dikerjakan dalam waktu minimal sepekan.
Menjadi pemimpin ini bukan seperti lagi.
Apa yang ingin Anda sampaikan ke para hakim konstitusi?
Terus yang ketiga bahwa kondisi ekonomi sekarang ini yang belum pulih.
Agar tidak menimbulkan penyakit saluran cerna seperti diare.
Masih muda, baru aja menikah.
Dan juga menghilangkan, mengurangi kecenderungan banyak berkeringat. Ya.
Yang ditandai dengan panjang atau tinggi badannya berada di bawah standar.
Nur mengajukan permohonan kepada Pengadilan Agama Surakarta, Jawa Tengah setelah 10 bulan terpisah dari putrinya yang dibawa mantan suaminya.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Rakernas. Saya mau katakan begini.
Korea Selatan kan beli skincare juga.
Baper, Nah, ya. Terus kita merasa.
Maupun kepercayaan nenek moyang.
Mengatakan ada dua cara untuk menghentikan flu burung.
Ini masih dikatakan oleh Pak Surya Paloh kemarin tidak relevan, jauh dari harapan.
Terus kalau sekarang omsetnya berapa, Mbak Ju?
Terkait dengan dakwaan yang sudah disampaikan oleh tim jaksa penuntut umum, ada beberapa catatan dari kami penasihat hukum.
Satu coba, terus habis itu yang ini udah cocok, mau kita coba yang kedua boleh.
Diperiksa dulu, yaitu wajib diperiksa sebelum dinikahkan.
MR juga merupakan sosok terduga tersangka yang gambar sketsa wajahnya sempat disebarkan.
Pembatasan kemarin terhadap produk-produk yang di ya.
Pak Prabowo sama Mas Gibran dua-duanya juga.
Namun kekerasan dalam rumah tangga sejauh ini merupakan penyebab terbesar.
Nah, tinggal penyidik bagaimana menggunakannya.
Kepada bangsa dan negara.
Karena tak dapat dijual ke Pulau Jawa sehingga harganya turun.
Gambaran tentang Australia yang masih berlaku saat ini.
Nah, saya khawatir justru dengan ada tax amnesty yang dilakukan sekarang justru akan menimbulkan efek psikologis pertama berkaitan dengan tingkat kepatuhan pajak.
Saya mau merasakan sensasi permainan perosotan.
Nah, ini saya kira juga penting karena untuk harga barang yang sama di dalam negeri bisa jadi tidak ada barangnya. Gitu.
Karena kita masih butuh juga ekosistem politik tadi.
Menggunakan saat ini kita menggunakan ini teknik konvensional.
Sisi yang lain tentunya otopsi kadang-kadang tertutup dan sebagainya.
Saya bukan apa-apa khawatir kalau misalnya nanti makin lama banyak rumah, makin banyak anak-anak.
Kepentingan kita dengan Pak Jokowi adalah bagaimana memastikan pemerintahan ini berjalan dengan baik.
Lantas jika Sri Mulyani dan Menteri-Menteri Jokowi lainnya mundur, apakah akan terjadi instabilitas ekonomi di Indonesia?
Kita sudah bilang harap segera diambil.
Tapi tampaknya kalau melihat situasi sekarang yang di mana penurunan katakanlah pajak cukup besar.
Meski belum merinci negara mana saja yang dimaksud.
Pertama untuk meniadakan pengulangan, jangan sampai repetisi, ini udah pernah dibikin nih karakter kayak gini, jangan bikin lagi atau apa.
Kan kemarin tuh sempat rame yang video itu loh.
Untuk memberikan atensinya yang terbaik.
Tetapi tidak ada jawaban.

Kalau dulu awal-awal hanya masyarakat kelas bawah yang beli karena harganya murah.
Unemployment low at all costs, in my view.
Climate disruption. Sea
Terus nggak puas sama bagian tubuhnya atau tubuhnya. Tetapi betul, diri sendirinya, Iya.
Pak, terakhir terkait dengan rekomendasi saham pada pagi hari ini.
CEO Kasy Chambers dari Anglicare menjelaskan.
Atap yang bernama Tajuk Tiga Susun ini memiliki makna iksan, Islam, dan iman.
Yang dinilai cukup mewah memiliki tanggung jawab yang cukup besar.
Anda dapat melakukan pencarian di berbagai situs internet maupun media sosial.
Pengelola memprediksi jumlah pengunjung pada libur Lebaran kali ini mencapai 1.800 orang per hari.
Betul, matinya hilang dia.
Pada akhirnya tim Pak Prabowo ya dan Mas Gibran akan merumuskan fixnya seperti apa.
Tetapi yang untuk karena kuman lebih berbahaya memang, karena kalau untuk yang karena kuman bisa merusak paru-paru.
Karena mereka juga tidak bisa, nggak semuanya lancar berbahasa Inggris misalnya.
Sudah cukup rasanya diberikan dissenting opinion untuk mengevaluasi pemilu.
Data kesehatan yang dibutuhkan adalah tinggi dan berat badan,
Itu terlihat cukup efektif untuk pengendalian serangan Delta yang terakhir.
Satu, membuat dia menjadi lebih warnanya lebih kontras.
Mungkin saya akan ke Bung Akmal terlebih dahulu nih.
Apakah uang hasil kejahatan?
Perkara perselingkuhanlah yang paling sering ditangani.
Betul, saya setuju dengan Tiffany bahwa saat ini kalau ada yang namanya skin trend.
Ada sedikit banyak mungkin pergeseran definisi cantik tadi, Dok.
Yang mau nanya siapa? Oke.
Peningkatan permintaan kendaraan berbasis listrik juga dirasakan pada sepeda ataupun skuter listrik.
Policy would deliberately rely on households destroying.
Berikut beberapa tips yang bisa dilakukan.
Artinya di gang-gang yang sulit untuk ditembus oleh mobil pemadam kebakaran.
Konsumsi masyarakat akan 3,32%.
Bahwa sebenarnya dari klarifikasi pengimpor, dia sudah menyampaikan bahwa harga itu sebenarnya tidak 35 dolar.
Yaitu yang sudah tenar dengan nama Wali Sembilan.
Run in local government and in some in language.
Kalau yang keras bisa kita potong sedikit.
Karena si injeksi salmon DNA itu membuat pori-porinya kecil.
Untuk merombak anggaran mereka dan membelanjakan lebih.
Memangnya kalau tidak mudik apa sih perasaan kita?
Dan juga hasil dengan diskusi dengan organisasi profesi.
Kepala Program Studi Magister Fakultas Hukum UGM Yogyakarta.
Mimpi yang tinggi, percaya pada diri sendiri, pantang menyerah, terus belajar, serta disiplin.
Adik Sunan Kalijaga Dewi Rosowulan.
Berdasarkan buku induk data mahasiswa.
Berfungsi sebagai indikator untuk menentukan kapan seorang anak telah melebihi ukuran kursinya.
Minta apa nang doanya? Saya minta supaya medali emas mah gitu.
Nah, dari situ ada 10 poin yang didata atau yang dilihat oleh si tim Dasawisma itu.
Ya itulah persiapan semacam pilih vendor dan lain-lain.
mestinya kita setuju lah ya bahwasanya areal pemakaman itu selalu menggunakan dataran tinggi
Jangan hanya ingin bertemu keluarga.
Fikri, bagaimana perkembangan terakhir dari Gaza?
Tetapi kita patut apresiasi kedisiplinan masyarakat.
Ini akan lebih banyak yang bisa dilakukan.
Nah, merencanakan lama perjalanan ini penting agar Anda tak dilanda rasa bosan karena lama berlibur di suatu tempat.
Segera untuk ke rumah sakit untuk mendapatkan pertolongan medis.
Our precious natural species and ecosystems forever.
Kulit akan mengendur dan meregang.
Serta keluarga dengan bayi di bawah 3 dan 5 tahun yang tinggal di lingkungan kurang sehat.
Urutan kedua adalah home.
Sebuah studi baru yang dilakukan bersama oleh para ahli.
Kalau kita cermati statement dari Mbak Lulu yang merepresentasikan dari PKB.
Yang paling penting lagi adalah bagaimana caranya bundling atau paket itu kita bandingkan dengan platform lainnya.
Memutuskan, menetapkan, dan seterusnya.
Atau justru sebaliknya yang menganggap new normal adalah kembali beraktivitas seperti biasanya?
Yang terjadi pada kemarin ataupun pada awal Desember, pada akhir Desember 2023 yang lalu, Pak?
Sehingga kalau kita melihat dari sisi asupan makanan dan pengeluaran memang.
Itu diperkirakan sekitar 1%.
Kemudian dari PO itu tentu dikirim.
Baik, terima kasih untuk klarifikasinya dengan kami di Prime News.
Walaupun secara tipe permainan sedikit berbeda.
Di Jakarta, setiap RT memiliki kader Jumantik.
Kemudian Brazil itu jumlah anggota kabinetnya.
Itu juga diragukan karena sudah jangka waktunya lama.
Jadi kalau beliau sudah menyampaikan sesuatu.
Tapi berdampak pada durasi penyinaran matahari.
Saya kan dari dulu memang sudah punya album.
Yang sangat sistematis untuk mempengaruhi para masyarakat dalam mengambil keputusan.
Cari frekuensi itu join mendengarkan pembicaraan orang.
Kalaupun masih ada sisa, kemoterapi dapat dilanjutkan dengan pemberian 3 siklus.
Karena kita tahu penularan hepatitis ini kemungkinan ada melalui dua hal, yaitu saluran cerna atau melalui makanan, dan kedua adalah melalui udara.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman tentang krisis perumahan.
Saya ambil elemen-elemen dari aktor-aktor atau aktris itu gitu.
Cobek. Kenapa tuh? Karena lebih sedap aja sih, bumbunya lebih kerasa.
Apakah itu etikat baik atau tidak?
Udah juga harus belajar medical terms.
Mungkin virusnya melemah atau kemudian dia bermutasi lagi tetapi menjadi tidak atau splitless ya.
Membuatnya menjadi tokoh yang dikagumi, dihormati, bahkan dimuliakan.
Terus kemudian yang menarik lagi adalah 2002 angkanya itu 85 juta.
To see a Farm It Forward type initiative in each local.
Nah, pemerintah masih melakukan studi dan mendesain kebijakan tersebut.
Namanya keliling kota gitu ya, sebaiknya untuk sementara waktu para atlet tidak melakukan itu.
Bahkan kalau saya lihat beberapa laporan keuangan dari developer besar,
Akan ditaburkan di makam Sunan Kalijaga dan juga beserta.
Cuaca panas dan terik membuat semakin banyak orang yang minum air es.
Gerakan ini bermanfaat untuk memperlancar peredaran darah, membantu mengurangi pegalinu, dan membantu kelenturan ibu jelang waktu persalinan.
Ya, biar seperti drama Korea, pertandingan ini dimenangkan Indonesia cukup 1.
Is that we need to change our human influenza vaccines every year.
Asmaro dibantu adik dan kakak Panca.
Bank Indonesia menetapkan biaya penggunaan QRIS bagi para merchant atau pedagang sebesar 0,3% per 1 Juli 2023.
Kalau misal kemudian nanti P3 misalnya dinyatakan lolos.
Ganjar menjelaskan soal lingkungan pendidikan pondok pesantren memang harus mengikuti perkembangan zaman yang salah satunya dengan menggandeng perguruan tinggi seperti yang dijalankan oleh Mbah Zuhri.
Landscape by restoring natural water flows, using earthworks and planting of native revegetation.
Yang lebih tepat menggambarkan.
Dan saat ini populasinya diisi ikan emas.
Selain menajamkan bagian ujung pahat, nah kembalikan bentuk pahat menjadi lurus sempurna.
Maksudnya mediumnya sekarang mendadak.
Bersama-sama faktor-faktor tersebut.
Belajar tentang asal pendapatan negara dan pengelolaannya.
Katanya menerima aliran dan sebagainya.
Ayo semangat, jangan sampai pelanggan menunggu terlalu lama.
Di taman bekerja di kota Brisbane. If you're training less than 10 people at once, the typical one-on-one, two-on-one personal training, you need a permit, but
Dari mana sebenarnya data-data ini?
Kegiatan pembersihan sarang nyamuk secara mandiri ini sejalan dengan upaya Kementerian Kesehatan mendorong masyarakat.
Jadi apalagi sekarang teman-teman pada nanti seminggu lagi THR-nya sudah cair ya.
Suasana Jerman tercermin dari interiornya.
Karena sudah dinyatakan sebagai cagar budaya.
Saudari DM menjelaskan bahwa dia masih ada di rumah sakit. Dibalas lagi, ditanya lagi bahwa anak-anak ada di mana.
Nah, buat kalian yang motornya mati akibat terkena banjir,
Di lembaga survei Indikator.
Jadi customer yang tidak mampu membeli catering yang lagi viral pada saat itu.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Dan telah digunakan manusia pada aksara sejak 35.000 tahun sebelum Masehi.
Viruses. So countries have been sort of reluctant to do that.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Seperti tidak ada pandemi saja gitu ya.
Lalu apa yang harus diwaspadai?
Penting bagi orang tua dan wali untuk memahami persyaratan hukum dan praktik terbaik.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan kepada Chairman CT Corp Chairul Tanjung.
Yaitu profitabilitas dan sustainabilitas.
Dengan pakai faba ini kita bisa menjual dengan harga lebih murah, Pak.
Makanya kayak pas ngeliat ini tuh kayak seneng aja gitu.
Belum lagi setiap kementerian ada wakil menteri.
Untuk terus mampu melaksanakan misi mendorong ekspor ini dan sekaligus membangun tata kelola korporasi yang baik.
Pasalnya, kendaraan berbasis listrik ini sama sekali tidak menggunakan bahan bakar minyak.
Dugaan sumber dari anjing anjing ini.
Ada 62% lebih loh rakyat Indonesia yang memberikan dukungan hak angket.
Terus aku sebenarnya yang cocok tuh beauty water dulu.
Jadi kayaknya mau gimana pun kita mencegah, mau gimana pun kita ngelakuin apa pun.
Gimana nih prediksinya menghadapi Uzbekistan nanti nih?
Satu hari nggak ada masalah, baru kita layer.
Omsetnya pun bisa mencapai belasan juta rupiah tiap bulannya.
Karena saya kalau masak itu lebih enak aja gitu dan lebih kerasa rasanya gitu.
Yang meninggalkan kehidupan perkotaan.
Sebenarnya itu juga melekat di masing masing komisi.
Korea Selatan lebih kepada Asia Timur gaya bermainnya.
Kita masih punya spare uang tunai.
Di Kabupaten Demak, pertunjukan wayang masih dapat dijumpai di hari-hari besar.
Oke, Pak Irwan, yang beredar di masyarakat saat ini adalah bukan sepenuhnya terkait dengan surat izin jalannya dan lain sebagainya.
Seorang detektif harus mengetahui batasan yang sudah ditentukan oleh hukum dan norma.

Oh, satu siklus Berarti. 3 minggu ya.
Tapi ini masih sangat levelnya teknis dan belum dibicarakan di tingkat kebijakan.
Memegang rupiah itu masih lebih menguntungkan.
Sejak dia jadi pelatih dia belum pernah kalah dari Uzbekistan.
Nanti kita tinggal kukus aja ya.
Nah, di sana ada bakterinya yang khusus untuk sering kali menyebabkan penyakit pes.
Setelah itu ia akan bergabung klubnya di Persebaya Surabaya dan juga berlatih kembali dengan timnas.
Kita memiliki tujuan yang sangat mulia sebenarnya dengan hak angket ini.
Di DIY tidak ada lagi desa sangat tertinggal.
Masjid itu dijual oleh Yayasan Emma.
Dan pemerintah menjaga ketersediaan cadangan pangan.
Nah, itu yang masyarakat mau lihat.
Membuat ulekan dirasa warga lebih mudah dibanding cobek.
Tetap ada orang tua menjadi kunci penting apakah anaknya itu diantar ke sekolah atau tidak.
Guyup, rukun gitu ya, seperti itu gitu loh.
Sangat terbantu kita oleh menurunnya proporsi Delta.
Sebagian perantau mengaku baru bisa mudik kali ini setelah wabah COVID mereda.
Di antaranya adalah kita bekerja sama dengan Dasawisma itu melaksanakan pendataan.
Kalau dunia pendidikan menjadi penyumbang klaster COVID, ya saya kira tenaga kesehatan kita tentu.
Selain kawasan Jimbaran dan Uluwatu.
Selain makin keras, biaya yang dikeluarkan pun turun jauh.
Nah, itu yang mungkin harus kita tetap waspadai meskipun mungkin varian Omikron ini lebih ringan ya gejalanya.
Pekerja yang ada di sana kemungkinan disedot pada bidang-bidang yang tidak memberikan upah terlalu tinggi.
Rumah itu dihuni suami istri Panca dan DM.
Selamat pagi Pak Yuswo, apa kabar Pak?
Berapa kali perusahaan jasa titipan itu melakukan kesalahan di dalam invoicing ya.
Efek samping pasca menjalani kemoterapi masih menjadi kekhawatiran.
Kini masuk ke bagian terakhir, penghalusan dengan pahat cengkol.
Data yang ada itu ada yang delay.
Nggak usah ditarget-target supaya nanti saya jadi.
Anda juga bisa mengajak anak-anak.
Jadi dan apakah seseorang tersebut ini maksudnya memang ada sesuatu.
Akan menggugurkan atau justru menguatkan otopsi pertama?

Namun, Panca tidak menjawab.
Dan berjanji dengan sungguh-sungguh.
Dalam konteks Indonesia saat ini.
Memang ini kan tidak diberlakukan langsung dalam waktu cepat ya.
Pilihannya KPR karena sebenarnya standar aku untuk rumah itu cukup tinggi.
Biasanya ke semalam itu ke Banyumas, Jawa Tengah.
Artinya kalau pakai cocok logi kita berpotensi mengalahkan Uzbekistan yang notabene runner up Piala Asia lalu gitu 2000.
Yang mencerminkan perubahan cuaca dan alam setempat.
Dan kemudian kapannya mungkin di Senin sampai Selasa depan.
Jarine anu ya, Mak, buka iki tengah wengi terus jam 12 gitu ya.
Atau justru perlu diwaspadai?
Jika pengunjung ingin melihat langsung gerombolan ikan, cukup mencelupkan roti ke air.
You'll see lots of avian flu virus.
Risk and the reality of injury.
Menurut MR, saat itu Yosep meminta.
Ketika kita salah mencantumkan harga, maka itu akan berpengaruh kepada bea masuk ya.
Ini kondisi seperti ini berapa lama biasanya terjadi?
Tapi kalau ini bolanya tergantung dari PDIP.
Kita ke regional, ke kawasan Asia, Pak.
Klop gitu. Secara suara ya real count juga udah.
Asmoro mengaku tidak melihat langsung proses evakuasi.
Dana Pariwisata Berkelanjutan atau Indonesia Tourism Fund.
Yang menurut data World Food Program sudah menyelenggarakan program seperti.
Budi pula yang membantu adik dan kakak Panca keluar.
Bagaimana perhubungan juga bagian dari komponen sistem untuk memastikan.
Apakah uang yang terkait dengan kejahatannya itu sendiri?
Kamera-kamera yang dipakai untuk VAR ini pada dasarnya menggunakan dan memanfaatkan kamera yang sama yang dipakai untuk siaran langsung di televisi.
Dan juga Ganjar Pranowo 22,4% di urutan ketiga.
Diperkirakan akan semakin akan memanas dalam beberapa tahun ke depan.
Banyak juga sih masih yang.
Pertama-tama buat dulu garis untuk menentukan ukuran cobek. Lalu bagian pinggir cobek dipukul dengan palu hingga membentuk lingkaran.
Konsumen atau warga pun bisa ikut menjual barang-barang preloved mereka.
Maka ini jadi dilematis.
Itu kan jumlah beneficiary dari.
Oke, masih di ragam kuliner nih. Saya mau bergeser ke kawasan Duren Sawit, Jakarta Timur. Ada es.
Kami menyaksikan banyak sekali anak-anak kecil yang menjadi korban.
Oke, ada pertanyaan lagi? Paling itu sih, Mas.
Jadi menurut aku yang paling penting tuh justru di skincare.
Jadi memang kalau dilihat besarannya sih kami memperkirakan untuk pakaian bekas ini ada sampai sekitar 150 ribu ton ya.
Apakah masih tetap kuat atau ada beberapa sektor yang harus diperhatikan oleh pemerintah?
dan itu baru dan itu benar benar sebuah tanda bahwa uang hidupnya berpengalaman
Bagaimana Bapak bisa menjual IKN ini supaya
Untuk pulih dari dampak perubahan iklim.
Lingkaran Survei Indonesia Denny JA.
Yang namanya beras itu hilang dari pasaran gitu kan.
Karena kita tahu bahwa biaya hidup semakin tinggi, ada tingkat inflasi, baru saja Bank Indonesia menaikkan suku bunga.

Sehingga yang 25% ini memang betul-betul anak-anak yang memang sehat gitu ya.
Sebagian orang tua ini khawatir jika anak mereka yang baru masuk sekolah menangis atau kebingungan saat mengikuti proses pembelajaran di hari pertama.
Jadi untuk tahap pertama, ya saya katakan tahap pertama adalah.
Sekitar 200 dolar lebih mahal per minggu.
Kebetulan karena aku suka K-pop tuh dari 2000.
Dalam kesempatan yang sama, Deputi Bidang Advokasi, Penggerakan dan Informasi BKKBN Sukaryo Teguh menambahkan.
Managing Director-nya Bank Dunia ya.
Misalnya kemiskinan, misalnya sanitasi yang baik, kemudian misalnya masalah budaya di setempat dan sebagainya.
Dan kalau kita lihat selanjutnya elektabilitas capres cawapres di tingkat pemilih lulusan SMP lebih tinggi sedikit.
Sejak diberlakukan akhir 2021 per Desember 2021.
Terima kasih untuk waktu Anda semua.
Banyak-banyak langsung ke sini hampir udah sekitar 15.
Ia dan suami akhirnya membawa Yumna, anak sematawayangnya, ke rumah sakit.
Sehingga efeknya tentu saja masyarakat akan sebagian besar akan turun ke garis kemiskinan.
Bahan bakunya dari Sidikalang.
Jadi memang problemnya udah bawaan beberapa tahun terakhir.
Dan bisa juga masuk ke sistem pelumasan yang mengakibatkan motor mogok.
Mitos ini muncul karena lemak jika bertemu dengan air dingin akan menggumpal.
Kelas kebugaran atau kesehatan di taman.
Selain itu, perusahaan pelat merah farmasi tersebut akan memproduksi lebih dari 2 juta alat tes PCR M-Biocov. Dan juga rekan-rekan saya dari Holding BUMN Farmasi. Terima kasih untuk Pak Pimpinan atas kesempatan pagi ini.
Sebenarnya BI itu harusnya menurunkan tingkat bunga acuan.
Nah, PJJ-nya harus dievaluasi juga, harus diperbaiki gitu.
Rates and dementia.
Kemudian 2021 itu angkanya adalah sekitar 1,5 juta.
Bagi sebagian orang yang memiliki alergi, minuman dingin mungkin bisa memicu batuk.
Mobil patroli ini sudah dilengkapi dengan sebuah kamera.
Biasanya kan kalau politikus tuh ada kontroversinya ya.
Hingga suara bising knalpot kendaraan.
Kemampuan juga itu akan menjadi sebuah tragedi.
Pelanggan M19 dan M26.
Nah, oleh sebab itu tentu dengan sisa waktu yang sampai bulan Juli ini, saya kira.
Ya lumayan lama sampai sebulanan gitu baru ada yang beli.
Apa yang dikatakan oleh panel ini.
Alasannya adalah kalau dimulai dari anaknya yang pertama, bisa jadi anaknya yang kedua, ketiga akan melihat dan menangis.
Guideline-nya dari pusatnya gimana, misalkan dari NCCN atau dari mana.
They are, that they've got very, very little margin in their saving ratio, then.
Sebetulnya bisa saja nih membuat cobek batu alam dengan mesin.
Atau 80% kasus-kasus baru itu berasal dari kluster atau epikontak atau ada epilink.
Sambelan Mak Yeye ataupun Bakju misalnya.
Jangan lupa siapkan bumbu untuk dicampur daging ikan bandeng.
Water is precious in Australia, with over half of the country typically having less.
Minimnya cahaya dan juga.
Gitu, karena antisipasi takut ada kenaikan. Selain mie instan, harga telur juga mengalami kenaikan.
Ganjar Wicaksono, Didi Niswandani, Probolinggo, Jawa Timur.
Hasil penyelidikan sementara, pelakunya adalah orang yang sama.
Yang dicantumkan di dalam barang kepabeanan yang diimpor.
Banyak sekali cerita-cerita dari para zairin.
Rohaniwan dimohon menuju tempat yang telah ditentukan.
Tapi pernah kepikiran nggak untuk melakukan treatment layaknya selebritas Korea Selatan?
Ada yang tinggi di kalangan lulusan SD tapi rendah di pemilih yang latar belakang pendidikannya di jenjang universitas.
Kalau melihat dengan funding yang didapat.
Tidak lagi meragukan itu ya.
Karena nggak ada barang yang perlu dijual, biasanya barang-barang yang udah nggak kepake.
Kalau ada sesuatu bergulirnya itu dengan cepat gitu ya.
Jadi nggak pernah. Ya ini kan udah lama urus Jawa Timur gitu.
Karena namanya individu tetap itu personalized.
Atau misalnya dua-duanya, dia seorang politisi sekaligus profesional.
Sejauh ini, Kepolisian Polda Metro Jaya baru memiliki 10 unit dashcam.
Gambaran yang lengkap gitu ya.
Masjid Al-Makmur Cikini memadukan gaya arsitektur Betawi dan juga Tionghoa.
Selanjutnya itu Polsek, Polres, semua turun.
pemburu kedua kalinya kehilangan pekerjaan mereka
Jadi saya hidup selalu berdampingan dengan wayang.
Terus apa namanya tuh takarannya.
Rakernas PDI Perjuangan tanggal 24 sampai 25.
Misalnya di luar dari yang sudah didakwakan sekarang, Pak.
2000 ini berapa, 2024 ya? 2024.
Selain makan di tempat, banyak juga pembeli yang membeli masakan ini untuk dibawa pulang.
Apakah saudara beragama Kristen Protestan?
Beda dengan di daerah lain misalnya.
Kita mikir, kok jadi cawagup lagi gitu.
Memutuskan hidup di atas genangan air.
Jadi jika sudah muncul gejala memang sangat diharapkan bisa mawas diri gitu ya.
Untuk mengantisipasi ini, memitigasi situasi ini.
Pemerintah memastikan tetap memberlakukan kenaikan tarif pajak pertambahan nilai atau PPN.
Jumlah penduduk yang menikah mencapai 2 juta setiap tahun.
Apakah ini artinya juga mungkin saja orang dewasa bisa saja mengidap hepatitis akut ini?
Dan kebanyakan barang-barang bekas ini milik artis Indonesia loh.
Usai memberikan golok, MR tidak ikut masuk ke dalam rumah korban.
Di sini saya belajar proses menanam edible flower yang dimulai dari bibit maupun stek.
Sementara di selatan pergeseran uang itu dilakukan dengan pertukaran barang begitu.
Ke depan itu kita harus menuju kepada transmisi klaster dan sporadik.
Temuan kasus hepatitis akut bertambah.

Dengan yang terbesar itu di Evergrande ya dan Country City ya.
Pemerintah Kota Blitar kan menyebutkan bahwa untuk saat ini anak anak di bawah umur 12 tahun sudah bisa mengunjungi tempat tempat wisata.
Udah ikhtiar dan memantapkan hati ya. Iya.
Adanya sebuah narasi yang di awal.
Yang sudah terdengar cerita itu pada saat itu para sunan wali di tanah Jawa itu kan.
Kemudian Sunan Bonang, Sunan Cirebon.
Selama menjadi mahasiswa, Soekarno tinggal di rumah kos.
Jadi urutan pertama adalah fashion.
Juga ada cukup banyak varian-varian.
Tentunya ini menghambat pekerja para medis yang bekerja terus 24 jam menangani korban luka-luka yang ada di Rumah Sakit Indonesia.
Memang ada hal-hal yang.
Kerjasama yang baik antara orang tua siswa dan guru sekolah.
Dokter, harus muka dan wajah dan badannya harus seperti orang Korea Selatan.
Seorang sukarelawan dari kelompok ini, Rafida.
Selain Sunan Prawoto, makam dari ketiga pemimpin kerajaan Demak pada kala itu masih bisa dijumpai di belakang halaman Masjid Agung Demak.
Itu proses hidupnya, kemudian penanganan kesehatannya.
Naik turun. Ini kenapa, Bu? Yang faktor yang menyebabkan naik apa? Ongkos angkutnya? Ya, mungkin karena bensin itu, ongkos apa kok BBM-nya itu.
Seringkali kita lupa pentingnya menggunakan pelembab dan juga sunscreen sebelum memulai aktivitas di luar rumah.
Bahkan belum bisa dibersihkan bagian dalamnya.
Sehingga untuk menutupi kekurangannya ditutupi dengan potongan-potongan kayu dan ikatan rumput.
Nah, ini yang mungkin menjadi resepnya.
Jujurnya saya belum melihat seluruh dunia kayak gimana.
Nah, tadi Mas Anung sempat mengungkapkan nih Mas Redma bahwa sudah dibentuk Satgas.
Jadi pertimbangan utama adalah karena.
Seperti kita lihat di beberapa negara, di Jepang ada Sayonara Tax, ada juga di New Zealand maupun di Perancis.
Pastinya tergiur dengan visual ya.
Anjing-anjing ini nanti kemungkinan sementara ini akan dirawat oleh komunitas dari Animal Shelter Indonesia di Kota Semarang.
Bukan berarti harus dendam atau memelihara permusuhan, saya kira enggak.
Selanjutnya akan dibawa ke mana lagi nih anjing-anjing ini, Pak?
Menjadi asupan di dalam ukuran-ukuran itu.
Untuk bisa menghindarkan Indonesia dari ancaman resesi global.
Kegiatan pertama kalau mau panen bandeng itu adalah menggiring ikannya.
Terima di sekolah sini. Pas kita nerima pengumuman dari sekolah sini nggak diterima, saya kecewa. Dari zonasi masuk tapi, Bu? Ya, jalur zonasi ya.
Menurut Ari Indra Perkasa, seorang pegiat motor,
Nah, penasaran gimana perjalanan bunga ini mulai dari ditanam seperti ini sampai nantinya bisa dimakan?
Gerakan berikutnya yang harus dikuasai dinamakan table pose atau tubuh membentuk menyerupai meja.
Namun pengelolaan taman kota umumnya berada di bawah tanggung jawab dewan kota tempat mereka berada.
The wet season during October to April and the dry season during May to September.
Lalu kementerian yang mengurus soal administrasi perundang-undangan, dan kementerian yang justru mengurus soal lembaga pemasyarakatan.
Artinya Uzbekistan ini bukan lawan mudah.
Yang juga menemukan bahwa perempuan mencakup lebih dari 70% pekerja.
Ya, terkait dengan kasus penyelidikan dan penyidikan yang ditangani oleh.
Pak Tauhid, maaf saya potong terlebih dahulu.
Sudah dilihat oleh rakyat bahwa mereka sangat.
Kalau dia dikasih hidung Korea yang tipis-tipis gitu, sebenarnya belum tentu cocok.
Ikan-ikan ini tetap terjaga populasinya karena adanya mitos yang diyakini masyarakat setempat.

Jadi maksudnya user juga kan di satu titik mungkin mulai jenuh ya dengan gambar-gambar indah gitu.
Melalui tim pengendalian inflasi baik pusat maupun daerah.
Sementara pihak sekolah mengaku hasil seleksi sesuai dengan sistem online terpadu.
Berkaitan dengan berapa sih jumlah menteri yang ideal menurut masing-masing negara.
Tapi yang orang tuanya tidak ada masalah kesehatan, kemudian anaknya juga tidak ada masalah dari sisi kesehatan.
Walaupun sampai dengan sekarang penyebab pasti dari hepatitis akut ini belum diketahui ya Bu Nadia.
Tetapi ingat bahwa kita secara umum ini kan soal.
Nah, itu akan mendorong bahan bakunya dari Indonesia sendiri.
Untuk jadi uang kembali.
Berikut ini sebuah laporan dari Australia Explained mengenai iklim di Australia yang disusun oleh Phil Tushek.
Kalau toh kami ada yang salah, kami boleh dikoreksi.
Mengatakan kemiskinan, tapi orangnya lebih bahagia.
Namun, 2 tahun pandemi COVID-19.
Saya tarik agak belakang lagi, bahkan saya nggak pernah main, tapi saya sempat memperhatikan kakak-kakak saya gitu ya.
Rencananya pengurus desa akan mendesak Pemda untuk menjatuhi sanksi kepada pengurus proyek.
Namun penerapan tersebut dinilai akan mengancam pariwisata tanah air.
Tapi juga bisa membuat ketupat lebih tahan lama.
Kemenkeu Mengajar sudah berjalan selama 7 tahun di seluruh Indonesia.
Yang disusun oleh Ruth McHugh Dillon untuk SBS News.
Rupiah per paknya. Ya, setiap langganan intinya mas, setiap dia biasa beli satu, dua, dia beli tiga, bahkan empat gitu. Itu.
Masyarakat Indonesia memanfaatkan teknologi digital dalam aktivitas sehari-hari untuk berbelanja, aktivitas spiritual, dan hiburan.
Yang bersangkutan membekap hidung dan mulut dari anaknya tersebut kurang lebih
Itu maka akan terjadi minus 0,8%.
Namun ia melihat akan ada kenaikan penjualan pada akhir pekan kedua Ramadan 2024 sampai 200.
Tapi itu mungkin part of strategi monetizing-nya mereka.
Karena dia adalah pemuliaan atau beneficiation.
Sudah tidak perlu lagi ada komunikasi dengan Pak Jokowi.
Oke, Pak Irwan, ada kabar bahwa ini penangkapan ini adalah yang terbesar.
Jadi paling enggak lihat dari warna kulit yang jarang terkena sinar matahari begitu ya?
Desa Bojongkoneng, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Banyak yang sengaja datang ke Qatar untuk menyaksikan laga Indonesia Uzbekistan ini.
Kalau dari luka-luka luar yang didapati oleh tim dari RS Polri sendiri, apakah itu bisa dikatakan luka luar yang tidak terlalu dalam atau gimana sebenarnya kondisi luka di tubuhnya? Ya.
Berkenaan dengan pelantikan pada jabatan Kepala Staf Angkatan Darat.
So that when a woman with her young children.
Untuk itu, setelahnya segera ganti pakaian anak dan berikan kehangatan agar darah kembali hangat sehingga tidak rentan terserang penyakit.
Tidak ada biaya-biaya lain yang keluar pada saat anak saya masuk, dan ternyata kegiatan yang didapatkan anak saya itu luar biasa.
Spicy, but in general, then not.
Di mana di sana gandum tertimbun 18 juta ton, sekarang 180 juta ton.
Serta dua kapal yang memuat 101 kontainer berisi bantuan kemanusiaan.
Silakan, pilihan ada di tangan Anda.
Dan tenaga kesehatan Rumah Sakit Haji kembali menjalani vaksinasi booster tahap kedua di Rumah Sakit Haji Sukolilo, Surabaya, Jawa Timur, Kamis pagi.
Ai tak sanggup membendung kesedihan dan air mata.
Budi menyebut Panca sebagai pribadi yang tidak neko-neko.
Motif daun dan bunga mendominasi kain ekoprint.
Dan keinginan willingness to pay-nya pada level tertentu.
Luas tambak di Kabupaten Gresik mencapai 32.000 hektare.
Agar kasus kekerasan terhadap anak bisa dihindarkan.
Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia.
Tidak ada kemacetan karena sudah ditutup, lancar.
But also, even if you were on the minimum.
Karena kan tidak mengandung sama sekali bahan kimia ya.
Selain itu, pajak kendaraan listrik juga ditetapkan lebih rendah dibandingkan dengan kendaraan konvensional.
Dengan cara-cara yang tentu secara moralitas dan integritas bisa diterima oleh masyarakat kita semua.
Aku beli karena aku pengen, terus habis itu aku jual, aku beli lagi gitu. Lebih kayak gitu sih aku tipenya.
Tingkat inflasi kita relatif terjaga.
Sean Kukow, manajer kampanye plastik di Masyarakat Konservasi Laut Australia.
Hidup tuh jangan bahas apa yang disesali. Gitu ya.
Apakah language barrier-nya akan menjadi hambatan komunikasi dokter pasiennya?
Nah, mungkin yang kadang-kadang yang mesti kita luruskan hanya sekedar.
Namun sebagian lain ternyata harus menggunakan sampan.
Dan Australia Selatan akan menghapuskan mangkuk dan piring plastik.
Cenderung orang-orang di atau masyarakat yang ada di kita itu lebih memilih peralatan listrik yang
Tapi Pak Ganjar nanti kalau Jawa Tengah tertinggi.
Untuk menghindari larangan tersebut, warga Palestina mulai menggunakan semangka sebagai simbol bendera mereka.
Doa, karena kan kita berharap bahwa penampilan ini.
Ya, tentunya perlu ditingkatkan kembali seperti yang diminta oleh Presiden ya.
harganya berkisar sembilan lima belas juta untuk on the roadnya
Tapi memang orang yang COVID-nya mungkin derajat sedang berat, efek long COVID-nya akan lebih tinggi ya dibandingkan mungkin yang COVID-nya.
Hal itu memicu murka sang ayah.
Tapi dalam hukum kemudian bagaimana membuktikan pihak kuasa hukum keluarga?
Tapi untuk di pusat kerajaan Demak, di sentralnya.
Tapi yang penting seperti yang saya sampaikan di awal tadi.
Akhirnya mendobrak pintu rumah kontrakan itu.
Justru hasil dari MK ini bisa menjadi materi yang melengkapi.
Data dari Biro Statistik Australia menunjukkan rasio tabungan hanya 1,1% dari total pendapatan yang dapat dibelanjakan.
Tapi kita ngomong kemarin di Instagram, terus TikTok, sebenarnya cuma dua pilihannya.
Sehingga 3 hari itu lebih banyak data injek.
Karena istrinya kabur tanpa kabar.
Saya belum bisa mengkategorikan.
Menggunakan baju berlengan panjang dan payung akan membantu kita terhindar dari paparan sinar matahari secara langsung.
Very large concerts or markets or.
Apalagi mau berangkat sekolah ya, jadi nggak usah buru-buru gitu ya.
Apa pesan Anda kepada Kartini-Kartini yang ada di parlemen maupun di eksekutif?
Jadi kalau terkait penggunaan kolam renang, sebenarnya yang harus kita perhatikan adalah bagaimana personal higiene dan sanitasi.
Dengan apa? Dengan melakukan riset.
Kemudian apakah suatu tindak kejahatan pidana lain?
tapi ini juga tidak mengejutkan karena kita tahu bahwa rencana telah menaikkan sekitar sepuluh setiap tahun
Ia seorang ibu rumah tangga asal Bali yang juga sukses dengan bisnis anggreknya selama 5 tahun terakhir.
Dan Mas Bima, kalau kita hitungkan Ibu Sri Mulyani ini adalah salah satu Menteri Keuangan yang berpengalaman.
Sadar akan tingginya kasus DBD di ibu kota, Erlina Rosdiana, kader Jumantik di RT 6 RW 4 Kelurahan Manggarai, Jakarta Selatan,
Nanti akan dalami dulu baru nanti ada tanya jawabnya.
Sehingga persentase yang dihitung tadi itu kan memang betul-betul.
Setelah 1 jam diasap menggunakan arang batok kelapa, ikan akan berubah menjadi kecoklatan yang menjadi penanda ikan bandeng asap sudah matang.
Diharapkan mampu menciptakan suasana bersekolah yang ceria serta menyenangkan.
Nilai tukar kita akan menguat kembali.
Jadi melalui jalur Mleksi ke atas ke Candi Ijo, terus ke atas lagi ke Nglanggeran.
Ya kan ada video Pak Erick sama Pak Basuki.
Kemudian di dakwaan juga disebutkan aliran-aliran 119 miliar itu.
diantaranya adalah mencegah dehidrasi dengan minum air yang banyak tanpa menunggu haus

Tapi bagaimana dengan proteksi sektor-sektor yang rentan sekali, Pak, terdampak resesi global ini?
KRI Dr. Rajiman Wedyodiningrat siap diberangkatkan ke Gaza.
Tapi kalau berkali-kali, bertubi-tubi, ya itu udah karakter memang senang selingkuh gitu loh.
Pada libur Lebaran kali ini pengunjung bisa ikut lomba dance berhadiah bertajuk Dancing with Snowman ditemani Papa, Nano, dan Alaska.
Dari indikator utama indeks pembangunan manusia adalah soal ekonomi.
Agreed. And we need a corridor to provide medical services and so on.
That you have to pay.
Bukan hanya berpengalaman melakukan investigasi di Indonesia, agensi yang sudah berbadan hukum ini juga mengaku mempunyai pengalaman menyelidiki kasus di sejumlah negara di Asia.
Januari sudah mulai rehab rekon, Pak, yang rehabilitasi artinya yang rusak ringan dan sedang, yang rekonstruksi yang rusak berat.
Dengan rincian sekitar 19.879 orang WNA dan 47.688 orang WNI.
Mas Emil, ini sekarang nih ada ditawarin gak sih jadi menteri nanti?
Makanya teman-teman mesti harus jaga kemampuan.
Perkembangan daripada virus hepatitis akut ini tidak akan menimbulkan pandemi.
Ya, tepat atau tidak itu sebenarnya bergantung pada kalkulasi politik.
Berdasarkan catatan BKKBN, 600 ribu personel berbasis relawan dengan 200 ribu tim pendamping keluarga.
Terus harus bisa juga menerima kalau emang kondisi tasnya itu.
Sementara usai mendapat jaminan dari pengurus desa, para orang tua murid lalu membubarkan diri perlahan.
Jadi berdasarkan Undang-Undang Nomor 7 tahun 2014.
Itu masih cukup lebar di atas 300 basis point.
Iya, sampai saat ini kita belum tahu secara pasti ya, Mbak Tiffany.
Jual beli produk preloved atau barang bekas ini dinilai sangat menguntungkan.
Sudah punya akunnya, tapi masih memantau, mengamati dalam 2 minggu terakhir ini.
Dan beberapa waktu yang lalu Mbak saya sampaikan.
Jadi itu sebenarnya gejala saraf yang paling banyak sih sampai saat ini dalam infeksi COVID-19 ya.
Ya, yang jelas memang situasi saat ini adalah situasi yang cukup krusial.
Yaitu di pemilih lulusan kuliah.
Terakhir yang perlu dicatat adalah belilah oleh-oleh secukupnya.
Aryo menyebut, proses pembuatan komik Star Wars ini cukup rumit.
Proses penirisan bisa membantu ketupat jadi lebih kering dan tentunya lebih awet lagi.
Jadi kebahagiaan tinggi, usia harapan hidupnya panjang gitu.
Silaturahmi bisa dilakukan secara virtual begitu ya, Mas Ganjar.
Hanya sekarang ini mungkin ada regulasi yang secara kuantitatif menghitung.
Tentunya kita harus pastikan ekonomi harus terus bergerak dan daya beli masyarakat khususnya untuk masyarakat menengah dan menengah ke bawah ini harus terus kita jaga.
Ini adalah contoh batako yang menggunakan faba.
Perselingkuhan apa pun bentuknya sudah pasti menimbulkan trauma tersendiri pada pasangan yang diselingkuhi.
Pak Suparji disampaikan kepada publik tadi siang.
It also has important links through to.
Angka kejadian kanker ovarium di Indonesia mencapai 13.310 kasus.
Jangan-jangan menteri nanti khusus buat makan siang gratis.
Kecuali kalau ornamennya. Nah, kalau ornamennya, hiasannya itu sampai ke bawah.
Selamat pagi Mas Yuda, sehat selalu.
Melainkan tiga potong besar atau bahkan empat potong jika dirasa masih kurang.
Ini diistilahkan dalam psikologi sebagai displacement.
Bintang Manchester United Cristiano Ronaldo dicoret dari daftar skuad dalam laga melawan Chelsea pada Sabtu pekan ini.
Dengan menggunakan flex batu emas ini maka akan bisa dua kali lipat panjangnya untuk digunakan di jalan.
Kita kan jualannya kan mie goreng sama mie rebus. Jadi ya kalau misalnya harga naik
Folat sama sulfat. Sulfat ya? Iya. Mirip-mirip ya, lupa jadi. Samsul ya. Iya.
Untuk alasan keamanan, saya hanya diperbolehkan melihat situasi di dalam bangsal khusus ini.
Gubernurnya Bank Sentral Amerika.
Kita akan simak informasinya berikut ini.
Mereka kan punya span of attention yang.
Perselingkuhan, hingga kasus profil tingkat tinggi.
Namun masih banyak anak yang bepergian dengan mobil dengan cara yang kurang aman.
Membuat warga desa tetap menggunakan cara tradisional.
Atau juga beberapa yang ada satu batu yang dilubangi gitu ya.
Anak-anak yang mau untuk datang ke sekolah gitu ya.
Nah, ini sudah mulai berbeda.
Ia menjelaskan faktor penting dalam menjalankan usaha adalah konsisten.
Jangan sampai ini hanya bluffing belaka.
Sementara nasi dengan ayam di harga Rp15.000.
Tapi ternyata tidak langsung memberikan efek yang sangat signifikan terhadap nilai tukar.
Kondisi ini terjadi selama 30 tahun terakhir.

Bahwa Pak Jokowi yang memang bekerja luar biasa.
Ms Azizi mengatakan semakin banyak orang yang dengan upah stabil yang mencari dukungan dari Anglicare.
Yang bisa menggantikan dalam posisi injury time begini.
Budget negara yang menurut kami itu sangat koruptif.
Jelang pergantian tahun, perekonomian dunia pada 2023 dibayangi oleh ketidakpastian dan masa gelap.
Seperti Mikaela yang berusia 23 tahun.
Tentu terkait dengan moving the ladder.
Baik yang penertiban yang di online maupun yang di offline.
SOP-nya harus kita praktekkan dan dijalankan sebaik baik mungkin.
Ternyata buah semangka disebut sebagai Fruit of Palestine, memiliki sejarah dan makna di baliknya.
Padahal dahulunya saat pertama kali buka pada 1974, modalnya berkisar ribuan rupiah.
Apakah PKB berani menarik menterinya setelah itu melakukan hak angket itu?
Mengatasi tantangan perubahan iklim dan pelestarian lingkungan.
Yang ideal adalah setelah makan siang.
Di sinilah tempat para wali songo pada zaman itu memanjatkan doa ataupun juga beritikaf.
Manu Prigioni adalah pemimpin kelompok ini.
Dan seperti apa kira-kira bekal yang sehat ini?
Maju duluan. Kita lihat data dari
Misalnya warna kulitnya saja, apabila seseorang yang menginginkan warna kulit yang jauh lebih putih dari skin tone-nya.
Selain itu ya Bung Akmal, Rafael Struick itu kan juga absen.
Sudah mengatakan bahwa tidak ada kecurangan.
Nah, ini cukup bagus. Dengan data ini menunjukkan bahwa sebenarnya kemungkinan Federal Reserve itu tidak perlu lagi menaikkan tingkat suku bunga di bulan November atau Desember.
Memberikan gambaran buruk tentang pilihan yang tersedia.
Kalau panjenengan katakan berdoa.
Tambaknya pun siap panen.
Di Kampung Ciseti, Subang, Jawa Barat.
Pagelaran wayang sudah mengalami beberapa perubahan mulai dari cerita hingga teknis pentas.
Into the oceans, and that's estimated to be similar here in Australia.
Sudah mengalami kemajuan, tetapi yang kuantitatif.
Mencegah penularan hepatitis akut ini.
Dan juga mereka juga akan melihat dari risiko.
Kita belum kepada normal rate kesejahteraan kita, GDP per kapita kita masih lebih rendah dibandingkan 2008.
Bahkan penduduk Bogor lebih banyak ketimbang warga negara Timur Leste.
Konsekuensinya kan tentu akan ada soal anggaran.
Dari Bang Deddy, dari sejumlah.
Nah, setelah itu di kantor, data ini kita anggap sebagai barang bukti elektronik.
Kita sudah bekerjasama dengan Dinas Kesehatan Hewan Kota Semarang.
Yieldnya masih bagus ya.
Ini eksis juga nggak di Clubhouse?
Belakangan menjadi viral juga Ahok mempertanyakan kinerja Gibran dan Jokowi saat dalam pemerintahan.
Beberapa waktu belakangan terjadi kelangkaan dan kenaikan harga beras di pasar tradisional dan retail modern di sejumlah wilayah.
Karena pernyataan dari Dirut Bulog juga mengatakan bahwa sebenarnya stok cadangan beras nasional ini akan aman sampai Juni.
Terus bisa bikin hiasan-hiasan di rumah, terus isinya kaligrafi.
Kadang-kadang juga bukan wanita, tapi pria juga sekarang arah kecantikan.
Dan juga memang ini seperti kata Pak Jasra sendiri ya.
Saya harus bagaimana lagi? Saya mohon pemerintah dengarkan saya.
Peningkatan tersebut dipicu sejumlah faktor.
Dan juga bisa meningkatkan taraf hidup dan kebahagiaan yang inline juga dengan pendapatan masyarakat Yogyakarta.
Kemudian kalau kita berbicara soal dana abadi, ini bagaimana penjelasan yang bisa Anda berikan ke kami?
Dan IHK Amerika itu kelihatan akan stuck ya.
Karena yang beredar di foto Don Adam itu persis yang beredar dia pegang duit sebanyak itu juga.
Berawal dari menawarkan menu-menu makanan sehat buatannya ke kerabat terdekatnya, ia merasa mendapatkan respon yang baik.
Sementara jenis kanker ovarium yang kini mulai sering ditemukan pada perempuan usia muda bahkan anak-anak adalah jenis germ cell tumor atau tumor sel germinal.
Ketupat yang pulen ditentukan oleh bahan utama, yakni beras berkualitas super.
Ya, pertama sebenarnya under invoicing kalau saya lihat dari kasus video yang viral itu.
Saudara pendengar, dokter menghubungkan isolasi sosial dengan penyakit jantung.
Demak merupakan sebuah kabupaten yang berada di Provinsi Jawa Tengah.
Karena alam yang akan menunjuk sendiri.
Kemudian PPN dan juga PPH dalam rangka impor gitu.
Setiap pengambilan keputusan dan juga.
Karena kue kekuasaan ini sangat menggiurkan, baik untuk yang menang maupun yang kalah.
Mas kamera ini juga basah.
Kapasitas Pelabuhan Tanjung Mas adalah 1.860 pemudik sekali kapal sandar.
Jadi benar-benar harus kita lindungi sepertinya ya memang anak-anak terutama yang belum divaksinasi ya.
Tahun depan itu kembali kepada program normal.
Kalau kita melihat ya banyak kekhawatiran di luar sana, Prof Burhan.
Persewaan yang tersedia pada bulan Maret.
Itu sudah cukup menghadirkan ketidakpastian.
Kita koreksi dulu rasa kuahnya.
Sekarang sudah terbuka untuk wilayah ke pantai.
Menunjukkan memang posisi Kuningan sangat penting di dalam persebaran Islam.
Berbeda dengan sekolah negeri, sekolah swasta memiliki biaya SPP dan uang masuk yang cukup tinggi.
Tercapai gitu loh. Oke, terakhir.
Pesawat hilang kontak saat berada di ketinggian 2.400 meter dari permukaan laut, 40 menit setelah lepas landas dari Bandara Nabire, Papua.
Rata-rata edible flower bertahan sekitar seminggu.
North America, Europe and Asia, our seasons are the opposite.
Makanya mereka fly there dan mau dokternya harus dokter orang Korea.
Ada berbagai macam mitos lainnya seputar minum es, di antaranya minum es bikin gemuk atau minum es bikin batuk.
Nah, sekarang kita tahu dalam semua pembahasan internasional sudah diminta agar pengalihan subsidi fossil fuel kepada renewable energy.
Dia mengatakan flu burung bisa menjadi penyebab epidemi berikutnya.
Setidaknya ada dua hal ya, ada kemungkinan dua hal.
Yang nantinya digunakan untuk menerangi tidak hanya Jawa, tetapi juga Bali dan Madura.
Sampai kalau dua-duaan takutnya yang glosor.
Karena bila niat berselingkuh itu sudah ada, pelakunya akan menggunakan berbagai cara untuk mengelabuhi pasangannya.
Sehingga pilihan untuk skincare kita sebenarnya harus lebih disesuaikan dengan hal-hal tersebut.
Nah, setelah kita baca pelan-pelan term and condition-nya, kita bandingkan dengan platform lainnya.
Sebelum faba masuk dalam kategori limbah B3, limbah bahan berbahaya dan beracun,
Networking itu penting. Coba kalau datang ke acara.
Narasumber ada Mbak Lulu Nurhamida, anggota DPR fraksi PKB.
Internal. Pertanyaan saya berarti Pak Jokowi.
Alhamdulillah yang ketiga kalinya saya terharu banget karena bisa masuk gitu, bisa masuk langsung.
Seperti memasak makanan, pastikan bahwa pemasak itu juga pengelolaan makanan juga higiene sanitasinya baik.
Karena ya Omicron ini cukup banyak yang tidak bergejala tapi ternyata ditemukan PCR.
Artinya akan semakin banyak opsi dong ya.
Saya jawabnya ya kalau di pasarnya murah, saya juga pasti jual murah dong.
Jadi ini ada waktu untuk melakukan koreksi.
Kalau kita lihat di dalam peraturan Menteri Keuangan nomor 99 tahun 2000.
Tapi dengan data kerja yang terlalu kuat tadi, diperkirakan Fed akan mempertahankan tingkat bunga tinggi itu untuk periode yang panjang gitu.
Seperti menggunakan kursi pengaman anak yang benar.
Tolong ini laksanakan sebelum nanti akan ada penyerahan dalam tahap duanya.
Dan terbiasalah melakukan investor relations dengan pelaku usaha maupun investor.
Jadi total mungkin insya Allah kita akan datangi stadion dengan 9.000 WNI.
Ke mana pun destinasinya, rencanakan liburan Anda sebaik mungkin.
Siapa yang udah lama banget gak ke Singapura, nggak jalan-jalan ke Singapura? Sama dong, saya juga. Nah sekarang kalau misalnya mau jalan-jalan ke Singapura memang ada beberapa kebijakan yang tidak sama dengan sebelum masa pandemi.
Kita sebut saja Kementerian Kemendikbudristek.
dengan kondisi mediteranean di seluruh west south yang memiliki musim panas yang panas
Ketika hari beranjak sore, jumlah pelanggan mulai berkurang seiring dengan daging iga yang hanya tersisa beberapa kilogram saja.
Larangan, Kota Tangerang, Minggu siang.
Atasinya supaya nggak gatal gimana kalau kena badan?
Kalau dia sekadar mau membuat kulitnya plump, mau membuat teksturnya halus.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Menteri Kesehatan melaporkan 15 temuan kasus hepatitis akut hingga Selasa 9 Mei 2022.
Nah, ini berbicara soal daerah-daerah yang sudah berada di level 1.
Karena kalau kita lihat perkembangannya PDIP masih jalan di tempat.
Presiden juga telah menginstruksikan BPOM untuk menarik obat yang terbukti mengandung bahan penyebab gangguan ginjal.
Because that's exactly how it's going to present.
Jadi secara surveillance sindrom kuning ataupun demam kuning itu tidak terjadi laporan peningkatan yang signifikan.
Saya banyak, bukan hanya banyak.
Tewas di tangan ayahnya sendiri.
Pada produk scrub dan pembersih.
Kalau pakai tangan kita kan udah kena gatal.
Dari arsip yang ada, Soekarno diketahui sempat
Yang lain, diakui atau tidak, memang.
Yang telah berbulan-bulan mengalami penunggakan.
Bukan hanya sekedar melempar isu ke masyarakat.
Apakah mengabulkan gugatan dari 01 atau 03?
Pengunjung yang datang bukan hanya berasal dari Kota Serang, tapi juga berasal dari luar Kota Serang.
Bahwa tidak akan hunting in the zoo.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut.
Nah, kalau Clubhouse saya lihat dia cukup pinter gitu ya.
Oke, artinya yang terduga dengan comorbid atau penyakit penyerta ini bisa saja menambah risiko, Bu Nadia?
Hal ini adalah masyarakat Indonesia.
Makanya kami tadi sudah jelaskan bahwa saat ini kami sedang melakukan pendalaman untuk membuat terang.
Sebenarnya apa saja sih Pak faktor-faktor yang paling sering menyebabkan kebakaran di titik-titik tersebut, Pak?
Artinya reorientasi kita kembali membangun wilayah selatan yang memang terjadi gap.
Nah, tetapi kabar baik yang kita hadapi adalah memang kalau kita lihat rata-rata jam upah.
Ribu tiket yang kita block gitu ya, kita reserve untuk WNI kita yang ada di sini.
Kuasa hukum Maqdir Ismail bersama dengan kliennya ini bisa mendapatkan dakwaan lain.
Atau mungkin Mas mau balik lagi jadi penyanyi gitu, serius bikin album.
Terletak persis di samping tempat wisata.
Gitu. 6 sen itu maksudnya berapa?
Ya, saya langsung jawab dua aja dulu, biar nggak lupa, Pak David. Oke.
Jadi udah dari sekitar 2012, 2013 lah aku tuh udah mulai tertarik sama produk-produk skincare dan juga make up dari Korea gitu.
Itu sebuah drama yang nanti sangat merugikan.
Menghantui perkembangan anak-anaknya.
Sebelum jeda tadi saya bertanya, Mbak Lulu, santer terdengar ada upaya deklarasi dari PKB mendukung Prabowo Gibran.
Para tukang sibuk memasang paving faba milik Sabri untuk jalan kampung.
Tapi tax hasilnya 2019 itu 19,7%.
Available child car seats and given.
Sehingga dengan demikian kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah dan otoritas moneter dalam hal ini Bank Indonesia.
Atas pertanyaan-pertanyaan yang muncul di benak saya.
Etle yang ada di Subdit Gakum.
Of inland Australia seeing little rainfall.
Namun ambulan sampai detik ini masih terus sibuk memantau ataupun mengambil korban-korban.
Baik, tapi kalau kita lihat kementerian saat ini ada yang tumpang tindih kinerjanya.
Lakukan dengan tenang dan ulangi 8 kali.
Atau mungkin eksis ngepost aja, jadi udah join gitu langsung posting di Instastory.
Yang didominasi dengan material kayu.
Saya pun berkeliling di masjid yang megah ini.
Jadi udah nggak ada keluhan apa-apa tentang COVID-nya.
Mendingan dinaikkan dikit gitu aja.
Nggak pernah yang namanya yang ini gampang, ini susah, ini lebih susah.
Closing statement itu paling lama 4 menit.
Dan kita akan pakai sausnya nanti ada saus Korea.

Warung di sisi utara Pasar Wonokromo ini buka setiap hari mulai dari pukul 4 sore hingga pukul 1 dini hari.
Namun, seiring bertambahnya populasi.
Memperkirakan akan mencetak kenaikan penjualan 50 sampai 60% dibandingkan Ramadan 2000.
Persebaran itu lalu nanti anak belajar mahasiswa itu bergeser.
Kita kembali ke kantor Kejagung RI, pemirsa, untuk melihat suasana terkini di sana.
Jadi ini memang sesuatu yang baru.
Ini agar mandat LPI untuk menyalurkan pembiayaan di bidang ekspor dan juga bahkan melakukan asuransi dan penjaminan.
Jadi tidak perlu dibahas terlalu mendalam karena ini sangat jelas posisi dari masing-masing.
Apa, Mak, kok kudu bukake jam 12 bengi, Mak?
Daerah yang menurut saya punya potensi besar.
Kebingungan seperti itu merupakan tantangan umum bagi banyak keluarga.
Tanggung jawab atas ruang hijau publik ditanggung bersama.
Begini, ada setiap tahun PPATK itu mengirimkan informasi kepada kita mengenai transaksi yang disebut material.
Selama ini kan orang-orang mungkin taunya aplikasi ojek online itu kan hanya untuk pesan.
Akan tetapi mesti diingat bahwa kita tidak melakukan hal yang ini kan sifatnya tren.
Penjabat Gubernur Jawa Barat, Bey Machmudin mengatakan untuk bangunan yang mengalami kerusakan akan diberikan bantuan oleh pemerintah.
Lembab, dan juga tadi perlindungan terhadap ultraviolet.
Itu juga perlu di. Berarti nanti ke depannya apabila ada pelaku tersangka KDRT akan langsung diamankan ya Pak ya? Gitu.
Lemak dari iga sapi yang digunakan sebagai bahan dasar sop.
Tetapi ada situasi yang tidak memungkinkan saya melakukan serangan frontal kepada orang yang saya incar.
Ini ke tempat yang layak dari sisi kesehatan, kemudian.
Dia tuh banyak memakai bagian otot bawahnya atau bagian atasnya.
Misalkan turun dari harga beli, ya udah mau gimana gitu.
Yang sengaja menghindari jalan yang telah terpasang kamera pengawas.
Namun tidak ada respon sama sekali.
Salah satunya pemerintah juga ada wacana ataupun rencana untuk melakukan tax amnesty jilid kedua.
Langkah selanjutnya mengisi ketupat.
Sampai anak tersebut melampaui tanda-tanda ini.
Ida bisa mengantongi omset sebesar 1,5 sampai 2 juta rupiah.
Ada darahnya dan sebagainya.
Masing-masing kain memiliki ciri khas tersendiri.
Ada juga isu yang terdengar bahwa Ibu Mega sudah ketemu Pak Jokowi.
Pertama, warga akan menggali tanah di kaki gunung ini sampai menemukan batuan yang berukuran besar.
PDI Perjuangan ya? Sudah resmi dipecat ya?
Mengangkat Letnan Jenderal TNI Maruli Simanjuntak, MSc.
Mengapa sekarang kita semua dari data-data statistik kita harus ke selatan?
Kameramen bahagia ya Allah.
Saya pikir gulungnya kayak akan, karena ini tekstur basah.
Pasti menu sambelan menjadi salah satu yang teratas.
Mengingat bahwa ini adalah kebanyakan anjing-anjing yang katanya hasil curian begitu, ada juga yang berpenyakit dan lain sebagainya.
Makanya kenapa kemudian saya sudah mencoba melakukan langkah-langkah.
Direktur Jenderal WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus mengatakan.
Pada 1 April 2022 sebesar 11%.
Selain diare, anak juga berpotensi terkena bronkopneumonia atau radang saluran pernafasan, pes, dan tipes pada musim hujan seperti sekarang ini.
Tetapi kalau yang ada pembelian beras kemudian dibagi-bagi.
Tetapi masih dalam juga kajian karena sepertinya ada kelainan bawaan terkait dengan gangguan organ hati pada bayi ini.
Jadi kalau Mbak Puan kemarin berbincang akrab, saya percaya itu konteksnya dalam.
Ya, jika pengendalian itu sesuai dengan standar.
Menjadi asupan yang rutin mereka terima.
Makanya mungkin orang-orang mengeluhkannya ke arah flu ya.
Aglomerasi itu menjadi penting karena selama masih transmisi komunitas, maka masih mungkin terjadi.
Misalkan apakah dia menyebar.
Ini isunya belum mereda, itu sudah membuat rupiah mengalami koreksi 4% terhadap dolar dalam satu tahun terakhir.
Membersihkan si daging-dagingnya ini.
Frekuensi, menggunakan ultrasound.
Ada duriannya loh, gede-gede, banyak lagi. Kalau misalnya mau banyak, Pak De bakal ngasih tambahannya.
Alhamdulillah kita bisa melalui masa itu.
Timur Kapadze bukan lawan asing buat Sintayong dan ini akan menjadi kunci.
Kalau yang kekinian sebenarnya ada yang pakai text base itu namanya Discord.
Ada beberapa ekonom yang berseberangan mengkritik kebijakannya Bu Sri Mulyani.
Ahok prihatin rakyat harus minta belas kasih demi mendapatkan bantuan sosial.
Dan bagaimana hal itu dapat memengaruhi prospek pertumbuhan ekonomi Indonesia, Mas Bima?
Ini kita dorong berbagai sektor termasuk untuk melakukan retraining, reskilling terhadap the new demand.
Sekarang sebenarnya video call bisa.
Dan dengan penuh rasa tanggung jawab. Dan dengan penuh rasa tanggung jawab.
Apakah sudah ada pertemuan dengan para pedagang yang ada di pasar pasar?
Alhasil, Risma dihentikan oleh petugas dan diminta membayar pajak hingga 360 juta rupiah.
Kemudian kita juga terus berkoordinasi dengan laboratorium mengenai.
Dari sekian kasus yang ditangani Miss Angel dan tim,
Pengunjung juga harus menunjukkan bukti email konfirmasi SGAC ini ketika check-in.
Apa hukuman yang setimpal buat pria ini?
Kemudian juga pemasangan stiker yang bertumpuk ya.
Mirip Eropa karena memang mereka berdekatan dengan Eropa.
Menyebut lampu merah yang baru berfungsi selama kurang lebih 3 bulan ini hanya menambah kemacetan di Jalan Transyogi ini.
Akan menghapus pidananya atau kasus akan tetap berlanjut di pengadilan.
You require that child car seat. Of course.
Kalau sampai tidak ada yang bisa menggantikan kapasitasnya.
Data-data statistik ini kan harus bisa dibandingkan dengan apa namanya.
Lagi dengerin Clubhouse sambil ngapain.
Kalau kemarin kan ada 3 kasus yang kita umumkan pertama di awal, itu sudah menyelesaikan beberapa tahap pemeriksaan.
Karena dengan SEPA itu biasanya dunia usaha melihat kalau kita sudah punya umbrella agreement dalam bentuk SEPA.
Yang sekitar 1,2 sampai 1,3 juta ton.
Khususnya mereka yang tinggal di pemukiman padat penduduk.
Baik, masih ada optimisme dari pihak Anda begitu ya.
Sehingga dia bisa menjangkau sel-sel tumor di tempat-tempat lain yang jauh.
Banyak orang atau bernuansa komersial.
Nah, kalau kemudian DPR justru tidak melakukan sesuatu manakala terjadi apa yang kita anggap abuse of power.
Iya, kan ada keran buat wudhu tuh di atasnya.
Biasanya juga naik shock itu seminggu sebelum Ramadan, tetapi seminggu sampai 2 minggu setelah Ramadan itu agak turun.
Setelah memasukkan data ke aplikasi Elsimil,
Kita pastikan juga nanti dana pariwisata ini akan dikelola dengan penuh kehati-hatian dan akuntabilitas yang tinggi.
Paparan sinar UV akan merusak serat kulit yang disebut elastin. Ketika serat ini rusak,
Terakhir kemarin di Kapuk Muara.
Definisi cantik menurut aku sehat dan percaya diri ya.
Potensi pergerakan masyarakat pemudik diprediksi mencapai 123,8 juta orang atau meningkat 44% dari tahun 2000.
Karena dampak hukumnya akan jauh berbeda.
Sebetulnya Kuningan ini saya melihatnya sebagai satu hub gitu.
Lihat upah yang naik tidak terlalu tinggi tadi memang harus.
Menggunakan cara-cara di luar nalar, memanfaatkan aplikasi ojek online, aplikasi foto, bahkan aplikasi game online.
Ya, apalagi kalau kita berbicara mengenai angka kasus COVID-19 begitu Pak.
Jadi kalau mau jalan-jalan pun juga gampang, udah kayak normal kayak kembali dulu gitu.
Ada informasi dari saudari DM bahwa saudari DM itu menginformasikan kepada pihak Polsek Jagakarsa bahwa dia di WA atau ditanya oleh suaminya posisi ada di mana.
Nah, yang kedua juga kita lihat indikasinya lain, ada nggak indikasi lain.
Ibu harapannya seperti apa kepada hakim MK? Silakan.
Es podeng ini selalu laris diburu pembeli, bahkan ada yang sudah langganan tetap dan menjadi tempat.
Disertai ucapan terima kasih atas pengabdian dan jasa-jasanya.
Nah, kita berharap begitu mereka kembali ke
Nah, menjelang akhir Ramadan, biasanya kue dalam kemasan toples yang akan diburu para konsumen.
Tentunya ini mengacu kepada.
Orang maunya tuh multitasking sementara itu dimungkinkan.
Naiknya harga telur ini pun dirasakan oleh pedagang karena pembeli berkurang. Ya agak susah ya naik-naik gitu ya.
Kita kasih pengetahuan bagaimana dia packaging, bagaimana dia bisa mengolah produknya.
Oleh semua yang mengusung kami nantinya.
Kalau yang sekarang memang lebih banyak gejalanya ke arah saluran nafas atas ya.
Atau 7,5 hingga 15 juta rupiah per pekan.
Apitan ini dulu pakemnya adalah menggunakan pentas seni wayang atas perintah Kanjeng Sunan Kalijaga.
Kami sudah berkoordinasi dengan teman-teman pemerhati Animal Hope Shelter Semarang.
Kami lanjutkan dialog kami dengan sejumlah narasumber terkait dengan putusan MK kemarin.
Nah, Mas Bima, memang begitu luar biasa posisi Bu Sri Mulyani dalam
Kabupaten Kota Waringin Timur 28 Juni lalu.
Jadi banyak faktor yang mempengaruhinya.
Nah, satu pertanyaan terakhir nih untuk Pak Ali dan juga Bung Akmal ya.
Yang jelas semua akan dilakukan sesuai dengan ketentuan perundang undangan yang berlaku.
Nah, terakhir tentunya karena ada penularan melalui udara ya tetap gunakan masker.
Iya, benar, itu salah satu ciptaan karena pada saat Puntadewa mendapatkan Jamus Kalimosodo.
Keluar beli rokok, beli sayur, jemur baju.
Nah, saya kira ini mapping ini harus dilakukan oleh sekolah.
Serta ada juga Redma Gita Wiraswasta, Ketua Umum Asosiasi Serat dan Benang Filamen Indonesia.
Dan berikut juga di Lembaga Survei Indikator Indonesia masih sama.
Bahkan kita menyingkirkan Thailand, menyingkirkan Korea Selatan dan memutus rekor 8 kali beruntun Korea Selatan lolos Olimpiade.
Dulu mah pernah ade yang jualan yang sebelah sini, sop janda, dia pertamanya janda tuh adik saya gitu.
Itu lebih pada suka.
Tambahkan es batu agar ikan bandeng tetap segar sampai ke tangan pelanggan.
Dalam arti uangnya bisa yang masuk bisa lebih besar.
Nah, pertanyaannya, Pemprov DKI mau menjadikan rumah air berarti harus menata ulang kawasan.
Kemudian setelah jadi packing 5 kilo baru dikirim ke retail.
Minimnya petugas yang mengatur antrian membuat warga berdempetan tanpa jarak aman sesuai protokol kesehatan.
Ada. Iya. Dari harga sekarang pada naik, kayak cabai merah, cabai keriting, rawit, telur juga masih harga tinggi.
Dan bagaimana ini kan nilai ekonomisnya belum ada, Pak.
Yang kemudian akan memiliki kekuatan pembuktian.
But that is also what we need to do so that if the crash.
Dan pastikan produk yang ditawarkan memiliki kualitas terbaik.
Pembelian buying behavior itu kalau di hari-hari fasting ya, di hari siang itu malah turun.
Selamat mencoba dan selalu jaga kesehatan ya.
Dan nanti permanen akan keseimbangan.
Yang kalau tadi sumbernya CNN itu adalah.
Tetapi ada suatu kondisi di mana ya memang itu harus perlu dilakukan oleh orang yang profesional.
Ya nanti kita lihat deh kalau udah keluar.
Saya menyukai negeri yang terbakar sinar matahari, negeri yang datarannya luas dan pegunungannya yang tidak rata, kekeringan dan hujan lebat.
Butuh waktu kurang lebih 3 jam sampai sop tulang iga atau yang disebut sop janda ini matang.
Mereka memang terlambat ketika mereka melaporkan kepada kita.
Yang menarik, data dari BPS sendiri mengatakan bahwasannya.
Tadi Pak Bupati sampaikan kalau proses di Kementerian PUPR dan BNPB-nya cepat, kita berharap minggu ketiga.
Yang kemudian dimonitor dan berkembang tadi memunculkan gejala demam kuning yang akhirnya dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Menambah jadwal kegiatan pemantauan jentik dari 2 kali menjadi 5 kali dalam seminggu.
Pasangan berselingkuh dengan pria atau wanita idaman lain.
Karena Etle Mobile tidak hanya merekam perilaku pelanggar lalu lintas,
Ekstensifikasi untuk sumber-sumber penerimaan pajak baru.
Apalagi sejumlah daerah juga sudah berada di PPKM level 1 begitu, Bu.
Pasalnya, hampir selama pandemi, Singapura memperketat perbatasan dan mengurangi kunjungan internasional ke negaranya.
Maksudnya manajemen segala hal.
Disusul Pati Yudus anaknya, Sultan Trenggono.
Jadi koordinasi terhadap dinas kesehatan masing masing daerah seperti apa Bu Nadia sejauh ini?
Sebanyak 3 juta keping untuk 2024.
Wakil Menteri Kesehatan Dante Saxono mengatakan,
Bagaimana kita memposisikan DIY yang tadi konon kemiskinannya tertinggi.
Jadi jangan ditarik hanya ke segelintir.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya yang disusun oleh Kat Landers dan Sam Dovers untuk SBS News.
Makanya kemarin sebenarnya diisi dengan TikTok yang sebenarnya background tidak menjadi kunci lagi.
Termasuk mungkin karena penetrasi media sosial yang efektif juga.
Halo Mas Ferdi, selamat pagi Mas.
Ya, memang lokasi dari Rumah Sakit Indonesia.
Akan lebih rendah menjadi 125,2.
Menduduki peringkat ke-12 provinsi dengan kemiskinan tertinggi di Indonesia.
Nah, untuk meminimalisir risiko itu, sebaiknya apa yang harus dilakukan ya terkait dengan pemeriksaan atau pengecekan kesehatan bagi mereka yang pernah terkonfirmasi positif ketika sudah dinyatakan sembuh?
Tapi Jawa Timur adalah provinsi dengan 38 kabupaten kota,
Jadi mulai tertariklah ke arah sana dulu.
Agar kita bisa lebih memberikan dukungan terbaik.
Walau sudah tersohor sebagai wilayah penghasil ikan bandeng segar, pemerintah setempat kini tengah merangkul sekitar 1.000 UMKM pengolah ikan bandeng untuk mengenalkan Gresik pada masyarakat luas lewat aneka olahan ikan bandeng.
Untuk menghindari penolakan dari masyarakat, Sunan Kalijaga memilih memasukkan ajaran Islam ke dalam budaya Jawa.
Itu apa ya, potensi-potensi seperti itu tuh diambil oleh apa namanya, oleh si para foundersnya Clubhouse ini dengan cantik sih menurut saya.
100 kurang di antara mereka adalah korban luka-luka dari warga Gaza.
Berbicara soal peminatnya yang ternyata masih ada nih Mas Hanung.
Selain itu, dalam masa 3 hari ke depan, pihak kuasa hukum Richard Eliezer sempat mengajukan kepada hakim untuk menghadirkan kembali 5 saksi lainnya.
Yang menurut saya sangat di luar batas kewajaran.
Tinggal tindak lanjutnya penyidik untuk menggunakan otopsi ini sebagai proses pembuktian.
Jeffrey mengatakan diperbolehkannya mudik Lebaran membuat warga bergairah membeli songkok untuk merayakan Lebaran.
Jadi selebih mungkin mengalami gejala COVID berat.
Hingga menjadi salah satu cabang yang dilombakan dalam Musabakoh Tilawatil Quran tingkat nasional.
Harapan sekolahnya 9 koma.
Yang mungkin pastinya anak-anak sekarang udah familiar ya sama Korean.
Tulisan yang tertulis "Puas Bunda, thanks for all."
Can be a really important part of the management.
Dikirimnya ke Pulau Jawa sama ke Pasar Induk Kramat Jati.
Pertemukan telapak kaki kanan dan kiri, kemudian pegang pergelangan kaki dengan kedua tangan.
Dan dibawakan oleh Dilail Abimanyu.
Tetapi ini harus kita lakukan. Tapi ini harus kita lakukan gitu. Ya. Ya, silakan.
And if we have them in a less safe position,
Kenapa? Karena pertama ada tantangan media luas, lebar.
Menjadi ketua umum partai baru.
You to join this community group, or it would be great for you over the next couple of weeks to make a plan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dalam menjaga kepercayaan investor baik domestik maupun asing terhadap perekonomian Indonesia.
Tapi yang jelas kalau sampai digantikan oleh politisi, apalagi ketum parpol.
Dan fase konvalesen atau penyembuhan.
dua puluh tujuh miliar ini kan banyak sekali nominan nominan yang tersiar
Ini ada cerita konon bahwa Ki Ageng Selo menangkap petir.
Mie kering isi 6 naik dari semula Rp10.000 menjadi Rp12.000.
Sekitar ngisore 100 repes yo.
Biarpun IHK inti akan tetap gitu.
Namun Tinkerlust juga menjual produk preloved.
Udah jadi tren gaya hidup anak-anak muda kelas menengah.
Oke, jadi untuk evaluasi pelaksanaan PTM artinya mungkin rekomendasi pembatasan itu belum masuk ya dalam agenda.
Dan aku alhamdulillah cocok sama produk lokal sekarang.
6 months' worth of your salary in an emergency.
Saya berharap ya, saya berharap benar-benar bahwa DPR ini punya momentum.
Pasokan gandum membuat resah pengusaha makanan. Di Pasar Gudang Tiga Raksa Tangerang Senin siang,
berada di pinggir jalan kedai es ini sudah buka sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Sehingga angka kematian di Jawa Tengah cukup tinggi.
Kayaknya dokter yang kayak operasi plastik juga, oh sorry, nggak bisa gitu.
Pencalonan presiden untuk pertama kalinya setelah namanya kerap masuk di berbagai survei lembaga independen. Ya, yang mendeklarasikan adalah partai-partai itu. Saya tidak tahu apakah partai cukup percaya dengan saya. Tapi Pak Ganjar siap? Untuk bangsa dan negara.
Yang saya bawa ini biasanya akan dibuat menjadi 5 cobek berdiameter sekitar 30 cm.
Tapi kalau menurut hemat kami.
Kemudian kita lihat neraca transaksi berjalan juga walaupun di triwulan ketiga defisit 13 miliar.
Jadi ekonomi global diperkirakan 2,7%.
Dan tidak hanya itu, video pengakuan seorang tenaga kerja wanita asal Madura, Jawa Timur bernama Risma mudik ke kampung halamannya.
Nah, salah satunya yang sedang trending misalnya treatment injeksi salmon DNA.
Terkait dengan penggeledahan di kantor Praja.
Dan sudah bersama saya melalui sambungan virtual Yuswo Hadi, pakar marketing.
Berdasarkan data perlintasan sejak 1 September hingga 10 Oktober 2022.
Setelahnya, ia lanjut memasak dan menyajikan belasan menu pilihan.
Nah, di Kota Semarang sendiri saat ini pemerintah kota sedang merancang aturan terkait dengan larangan mengkonsumsi.
Dialog kami lanjutkan setelah program Top Update berikut ini.
Kemudian pasien menginginkan kulitnya lebih putih.
Dan akhirnya para produsen juga akan mengalami penurunan keuntungan bahkan pendapatan.
Dinyatakan sembuh atau PCR-nya sudah negatif mungkin itu tetap harus memantau gejala ya.
Internasional terhadap Indonesia itu meningkat. Nah, ini yang harus kita tangkap karena kepercayaan tinggi ini harus didorong oleh mereka yakin untuk melakukan investasi di Indonesia.
Jadi kami putuskan untuk tidak mengajukan.
Ini perpaduan antara dagingnya yang lembut.
And very unfortunately higher suicide.
Diberangkatkan untuk memenuhi pesanan dari Pulau Jawa.
Lihat ya tongkolnya ini gemoy ya Mbak Ju ya, menggemaskan.

Ya, saya belum tahu ya kalau soal mendukung Prabowo Gibran mendengar.
Pak Irwan, berbicara soal apa yang sudah dilakukan oleh pihak kepolisian.
Berarti secara keseluruhan kita adalah bright spot in the dark ya.
Yang tanpa ada suasana yang panas gitu.
Bahwa sangat booming namanya skincare lokal dan kepercayaan masyarakat terhadap skincare lokal saat ini sangat tinggi.
Kenapa kok pembuluh darah itu perlu dilihat?
Kalau kebanyakan bisa-bisa kuahnya menjadi terlalu masam.
Belum kebobolan, tapi akhirnya kita bisa bobol 2 gol dan kita menang.
Ribu kita minta untuk diguyur di retail modern.
Bahwa kita masih berharap bahwa demokrasi ini.
Dan ini memang memberikan tekanan sedikit pada harga komoditas.
Apalagi mungkin masyarakat sudah tahu ya bahwa gejala si Omicron ini sangat mudah menular, jauh.
Gitu ya. Itu murni adalah situasi di mana memang Mbak Puan sebagai seorang ketua DPR gitu.
Kemudian di samping itu juga ada izin orang tua ya.
Ya. Dan kalau Pak Ahok bilang dia tahu Pak Jokowi, ya kita juga bilang kita tahu Ahok. Apa sih mampunya Ahok gitu kan.
Tapi kalau misalnya itu bisa membuat
Menjadi sebuah pengalaman spiritual yang tak akan terlupakan.
And they evolve very easily. So they're
WMO menyatakan butuh waktu berabad-abad atau bahkan ribuan tahun.
Kini menjadi Rp28.500. Pada hari Minggu harganya bahkan mencapai 29.000. Dampak dari
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dalam kain menjadi ciri khas tersendiri yang tidak dimiliki oleh jenis kain lainnya.
Kemudian Ibu Sri Mulyani bagaimanapun juga pada periode pertama Pak Jokowi misalnya.
Maka kalau kemudian kemarin muncul seperti itu.
Jadi orang mungkin takut ketinggalan dengan interaksi yang terjadi lewat apps.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan terdapat temuan senyawa tertentu atau zat kimia berbahaya dalam obat sirop yang belakangan menyebabkan gagal ginjal akut pada anak.
Tidak di istilahnya dirampok gitu kan. Istilahnya itu sebenarnya nggak ada masalah. Cuma tadi itu bahwa kondisinya belum pas gitu kan, timingnya belum pas gitu kan.
Beberapa di antaranya seperti kitab yang diyakini ditulis oleh sejumlah anggota Wali Songo.
Lebih cepat pula kami hadir di sana untuk melaksanakan upaya pemadaman.
Juga dari pemerintah juga dalam kelurahan ya membantu supaya ada dalam kelancaran.
Tetapi memang secara prosedural mau tidak mau ini kan harus dilakukan.
Entah sampai kapan pun, sampai di mana pun tetap wayang selalu di hati saya.
Households have adjusted to that in part.
Luar biasa akibat kepergian.
Namun pekerjaan yang mereka lakoni selaku detektif swasta bukan isapan jempol belaka.
Ragam olahan sayur, telur, ayam, ikan, hingga jeroan tersedia di sini.
Kita melihat memang selama 5 tahun sekali setiap kali pemilu, investasi asing terutama investasi langsung itu selalu rendah tumbuhnya.
Karena pembiaran-pembiaran ini terjadi, maka kondisinya menjadi parah seperti sekarang.
Baru akan memproduksi sekitar 40.000 per bulan.
Untuk menjamin pengalamannya harmonis bagi semua orang.
Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan BPKP dan Inspektorat Jenderal Kementerian Keuangan.
kemungkinan untuk menggunakan peraturan yang tidak dikendalikan adalah pemeriksaan
New normal itu sama seperti kita yang sekarang, tetapi memang kapasitas di masing-masing tempat itu kemudian lebih diperlonggar.
Yang mungkin nanti kamu bisa melakukan pembelanjaan untuk barang baru lagi kayak.
Kita harapkan pemerintah ke depan akan lebih baik dari pemerintahan saat ini.
Benar Indonesia ada di.
Sementara itu, anggapan bahwa minuman dingin menyebabkan batuk dan flu juga tidak sepenuhnya benar.
Yang ada malah bisa ngemartil tangan sendiri kan, malah sakit.
Kadernya PDI Perjuangan, Pak Jokowi harus.
Mengapa peraturan mungkin berbeda-beda.
Oh, jadi maksudnya nyalon gubernur nggak cuma di Jawa Timur, kan Ya. Jakarta, iya, bisa.
Aku lebih ke kayak ya udah, appreciate what you have.
Tidak bisa dilihat dari bagaimana dia mengeluarkan dan bagaimana dia.
Yang rumahnya di Sidoarjo, yang perlu dinas dan bekerja di kota Surabaya.
Tidak perlu saya bahas.
Nyampe 120-an lah per hari.
Tidak bisa kami dudukan begitu saja.
Kecuali Tasmania dan Northern Territory.
Ialah selain lebih mudah, harganya pun dinilai beberapa konsumen jauh lebih terjangkau.
Pertama dari segi keuntungan, keuntungan di mana saja.
Itu kantor yang bersangkutan.
Pengunjung dapat kembali merasakan pengalaman berwisata di Singapura.
Perencanaannya harus benar-benar perencanaan yang kelas dunia dan itu juga diapresiasi oleh dunia gitu.
Gubernur itu memberi ruang kepada wakilnya.
Dan itu sebenarnya tidak masalah asalkan kalau sebelumnya dia overweight atau obese.
Atau situs web dewan setempat.
Membuat warung makan rintisannya bersama sang istri tak pernah sepi pembeli.

Bekal yang khususnya untuk orang tua siapkan.
Yang penting untuk menunjang kesehatan syaraf.
Yaitu akut yang berlangsung pada 10 hari pertama.
Pendalaman-pendalaman masih kami perlukan dalam rangka untuk menentukan status uang tersebut.
Ada Bekraf. Ngomongin makan siang gratis nggak sih, Mas?
Kita harus sama-sama memperjuangkan.
Baru pada wisuda ketiga atau Dies Natalis ke-6.
Different walks of life, and we all trying to.
Nah, jumlah motor di masyarakat ada 120 juta.
Oleh pasangan yang merasa punya sengketa terhadap hasil pemilu.
Jadi ya kalau memang mau diberlakukan ya nanti nunggulah mungkin tahun depan dan atau bagaimana nanti kondisi ekonominya.
Hasil keputusan resmi dari Rakernas.
I met President Al-Sisi of Egypt, and I asked him if he could help in transferring medical supplies through the Gaza crossing, the
Namun hingga kini tidak ada langkah nyata dari pemerintah.
Berbagai inovasi ia buat dalam bisnis catering makanan sehatnya.
Dan itu masih memungkinkan untuk terjadi peningkatan kasus.
Untuk memberikan aroma yang harum.
Dan mungkin itikat baik itu apakah sudah sempat disebutkan oleh Pak Mardi ketika tadi
Sampai jumpa ya pada episode Sehari Menjadi berikutnya.
Kalau kita lihat juga kan tadi ya di IG Stories yang hampir semua apa namanya teman-teman kita itu bilangnya lagi dengerin Clubhouse sambil ngapain.
Di mana usia angka harapan hidup di DIY adalah tertinggi.
Untuk menampung sementara apa namanya.
Adapun tantangan dalam profesi ini di antaranya melakukan pengintaian.
Jadi saya sudah rajin membersihkan tempat penampungan air, kolong-kolong tempat tidur, saya semprot menggunakan obat nyamuk.
Namun, bukan berarti hal ini tidak dapat dicegah.
Dan pada akhirnya nanti masyarakat yang kemudian akan menilai ya.
Data-data yang terekam di memori itu nanti di kantor akan kita pilah, ya kan?
Ini pihak Anda di parlemen untuk gerilya meredam angket?
Mengenai keselamatan anak dalam mobil.
Yang paling besar dominannya adalah pasar dalam negeri.
Ada sejumlah faktor yang berkontribusi terhadap statistik tersebut.
Harus dijawab dengan kebenaran dan keadilan.
Nah, di segmen Demi Cuan kali ini kita akan membahas seberapa cuan sih sebetulnya bisnis detektif swasta yang jasanya itu macam-macam.
Nah, ini dia nih jagoannya.
Jadi mungkin butuh sosok seperti itu.
Kapan uang itu kami anggap.
Yang paling tinggi tentu saja fashion.
Tetapi kami melihat di sini dakwaannya sudah cermat, sudah tepat.
Kayak tadi Mas Emil bilang ini kan udah kelihatannya ya.
Menurut Mas Kuri dan Ida, hal lain yang juga perlu diperhatikan bagi para pelaku bisnis kuliner adalah dari segi kebersihan.
Yang masih dirasakan sangat mahal dan berat bagi segenap anggota masyarakat.
Itu hanya kami di Surabaya saja.
Dari masa prasejarah ya, di situs-situs prasejarah sudah banyak.
Ya enggak lah, itu pasti sudah dengan pertimbangan yang matang.
Karena belum busuk, belum lama waktunya.
Nah, dengan tim terpadu antara LPI, BPKP, Jamdatun, dan Inspektorat Jenderal Kementerian Keuangan.
Saya pun ditemani sejumlah perawat dan petugas keamanan.
Ini memegang kunci yang paling penting kalau Pak Jokowi ingin bertahan sampai Oktober 2024.
Sekat ruangan yang bebas dan terbuka disertai dinding interior minimal.
Selain itu, juga mengharuskan anak cuci tangan dengan benar untuk mencegah pertumbuhan kuman, mengonsumsi multivitamin, serta melakukan imunisasi.
Bisnis, Jagat Kala mematok biaya operasional 15 hingga 35 juta rupiah.
Dan terasa seru saat menjalankannya.
biasanya orang orang yang datang ke kita untuk penyelamat kecemasan adalah orang yang benar benar memiliki penyelamat kecemasan finansial
Itu guideline-nya misalkan 6 seri gitu ya, 6 seri.
Dan pegawai yang mengikutinya tidak mendapat bayaran serta surat penyediaan dana.
Kalau emang dia udah niat selingkuh, ya akan selingkuh. Buktinya sekarang pakai Google Docs aja bisa selingkuh nggak sih?
Designed for the Australian standard as well.
Jadi Pak Mardik itu sempat menyebut kalau misalkan uang ini.
Pertama memang wilayah kita yang begitu luas gitu ya.
Current account kita negatif, ditambah lagi dengan neraca transaksi finansial kita juga karena adanya capital outflow.
Apakah ini hanya semata untuk politik balas budikah kepada para koalisi gemuk nanti?
Tim bahkan sempat menyambangi rumah kontrakan, tetapi lagi-lagi tidak ada jawaban dari dalam rumah.
Surat berharga kita yang diterbitkan negara.
Apakah memang kebijakan ini harus ditunda?
Atau tiba-tiba nggak fokus gitu.
Ada tambahan anggaran yang diperlukan dan itu sebenarnya sangat sangat tidak rasional.
Sebenarnya mekanisme COVID-19 yang berdampak terhadap gangguan syaraf pasien atau penyintas itu seperti apa sih, dok?
Maka wisatawan yang sudah menerima vaksinasi COVID-19 lengkap.
Ini sesuai dengan instruksi Mendagri nomor 47 tahun 2020.
Dan juga Rumah Sakit Indonesia sampai saat ini banyak sekali mengalami kerusakan berat.
Tetapi karena tekanan nilai tukar.
Dan kemudian ditopang dengan fundamental ekonomi yang lebih kuat.
Nah, dalam kebijakan terbaru ini tidak lagi mewajibkan pengunjung untuk melakukan antigen rapid test mandiri setibanya di Singapura.
Apa namanya, ini diutamakan penindakannya kepada supplier besarnya gitu ya.
Menggunakan moisturizer, dan jangan lupa sebelum Anda keluar rumah juga harus menggunakan sunscreen ataupun sunblock sesuai dengan kebutuhan.
Dapat berbeda-beda di setiap negara bagian dan teritori di Australia.
Kita melihat bahwa tidak ada peningkatan dari.
Bukan dia yang memilih lahir dari dirimu.
Menjadi komunikator politik seperti yang disampaikan.
Media yang digunakan adalah tanah dengan campuran pupuk kompos, sekam, dan kokopit dari sabut kelapa.
Tren berbelanja di e-commerce kan memang beberapa tahun belakangan kita sudah lihat bagaimana cukup tinggi begitu ya konsumen untuk memilih berbelanja lewat e-commerce begitu dibanding local market ataupun juga supermarket.
Jadi ada program Djarum Foundation yang terjun langsung di
Miniatur dunia di kawasan seluas
Tetapi kalau sikap negarawanan yang ditunjukkan oleh Pak Muhaimin selaku calon wakil presiden.
Namun dengan harga yang murah atau di bawah.
Bandeng setengah matang, lepaskan daun pisang dan bakar kembali ikan sampai matang sempurna.
Namun, mengapa begitu sulit untuk menemukan properti sewaan?
Kita lihat semua yang masuk semifinal ini.
Meski keputusan orang tua lebih dominan dalam menentukan sekolah, pilihan anak memilih sekolah swasta ternyata juga bukan tanpa alasan.
Walaupun mungkin tidak semua hal yang dimintakan.
Antara lain Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, Ricky Rizal, dan Kuat Ma'ruf.
Similar, but depending on where you visit in Australia, there may be different issues or facilities or things happening in that local government area. So very important to check with your local council. Selain pertimbangan keselamatan masyarakat,
Ya meskipun memang seharusnya tidak tepat dilakukan ya.
Misalnya janinnya itu minimal satu kali sejam bergerak.
Konsumsi dan pemakaian kita di sini.
Kalau di Jawa Timur definitely no.
2016, we've prevented over 44,000.
Wajar saja bahwa pada saat gladi.
Tapi juga ini perayaan bagi semua WNI yang ada di Qatar.
Artinya pengadilan politik ini yang kemarin dimenangkan dalam konteks pengadilan Mahkamah Konstitusi.
Ya, Mas Yuda, jadi selatan itu kan hampir 3/4 luasan wilayah DIY kalau kita baca.
5%, Anies Baswedan.
Bahkan istrinya pun juga pasti tertata di rak sepatu.
Berdasarkan arsip denah yang ada,
Trenkah atau gaya gayaan, eksis, memang kebutuhan sosialisasi atau apa?
Saya langsung saya serahkan Jampidsus untuk ditindaklanjuti.
Yang akan konsentrasi di financial center.
Sangat memudahkan sih dan kebetulan harganya juga kompetitif sih.
Apakah termasuk di dalam 119 miliar yang di dakwaan tidak sampai 119 miliar?
Saya mendapatkan siapkan pengadaan obat-obatan yang dapat mengatasi, menangani dari gagal ginjal ini.
Diare bakteri sendiri bisa menyebabkan infeksi pernapasan.
Dan untuk membahasnya lebih dalam, sore ini kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Republik Indonesia, Airlangga Hartarto.
Jadi Kemenkumham saja kalau saya dengar setidaknya ada usulan dibagi dua kementerian.
Jalan-jalan gratis untuk anak-anak dan keluarga. Ia telah.
Sebagian yang sudah kita sampaikan follow up yang dilakukan oleh Inspektorat Jenderal.
Jadi konteksnya Mbak Puan di sana sebagai ketua DPR tentunya bukan sebagai ketua DPP PDI Perjuangan.
Tapi ke depannya ini bagaimana Pak menjaga daya beli masyarakat di tengah ancaman resesi global?
Di antaranya itu ada misalnya anak-anak yang usia 1 sampai kelas 3 SD itu kan cukup di rumah saja.
Selain dapat mengukur fungsi vaskuler yang mengantar darah ke seluruh tubuh tanpa menggunakan jarum atau lainnya.
Making, many Australian children are traveling.
Pak Peter, pelemahan rupiah ini memang cenderung banyak yang dikatakan.
Sekali lagi kami tidak sedang menutup-nutupi perkara orang Jogja itu mudah, mudah bersyukur.
Di mana nanti akan mengcapture.
Dan kalau dibandingkan negara maju dengan katakanlah PPN di atas 15%.
Selamat sore Mbak Ayu, salam sehat ya. Salam sehat selalu.
Kalau misalnya ada kasus di sekolah gitu kan.
Jadi kita pilah dan di situ memang sudah ada lokasi-lokasinya.
Wilayah masing-masing dilakukan protokol yang cukup ketat untuk mereka.
Nggak ada masalah dengan anggaran yang lebih membesar.
Ternyata masih harus membuat hidangan pendamping.
Keluarga korban yang hadir juga masih belum berkenan diwawancara awak media karena masih dalam suasana duka mendalam.
Setelah dia mengambilkan golok ini, dia tidak mengetahui bagaimana para pelaku ini melakukan eksekusi terhadap para korban. Lalu dia menunggu di luar.
Ya, esok hari kita dengarkan putusan hakim konstitusi.
Kemudian di Kulon Progo itu sudah terbangun hotel bintang 4 ke atas ya.
Ada TikTok, Instagram, Twitter, Facebook, dan YouTube.
Dan tentunya dengan ada beberapa dukungan pengobatan.
Yang ternyata nggak hanya menguntungkan bagi konsumen, tetapi juga cuan bagi pemiliknya.
Nah, pekan ini yang dinantikan pasar tentu adalah indeks harga konsumen US gitu ya.
Tentu saja wajib untuk mendalami ini.
Pada saat memainkan wayang. Nah,
Sehingga insya Allah sih kalau tanpa gejala, Mbak,
Selain itu, cuka juga dapat memecah protein pada daging.
Kalau menjadi e-commerce harus izin lagi. Iya mau dagang, beda gitu.
Allows parking of vehicles or camping in any of our parks.
Itu, gitu kan. Kita sudah sosialisasi.
Berbeda dengan COVID yang memang sudah dinyatakan sebagai pandemi.
Rasa segar dan cepat menghilangkan haus menjadi alasan utama masyarakat senang mengonsumsi air es setiap hari.
Jadi memang kalau kondisinya ekonominya bagus, kami akan mendukung karena tadi ada beberapa keuntungan seperti transparansi.
Dan masih belum diketahui keberadaannya.
Tapi begitu dikasih obat, mereka mulai.
Memang seharusnya ambulanlah yang membawa jenazah jenazah tersebut.
Kalau saya sih istilahnya pokoknya semua harus STY.
Jadi kita bicara masa depan lah, bagaimana kita komitmen menjaga pemerintahan yang ada ini.
Saya kira memang ini akibat literasi yang kurang.
Istimewanya bunga ini bisa dimakan atau disebut juga edible flower.
Dukungan terhadap putusan MK yang memihak rakyat?
Ya memang sudah selesai.
Serta wadah polistiren dilarang di setiap negara bagian dan teritori.
Dan memberikan apa namanya.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Tapi bagaimana melaksanakan itu?
Jadi hidung tersumbat, kemudian pilek, ya, kemudian demam.
Iya, berdasarkan data yang ada, penyebab dari terjadi kebakaran di daerah pemukiman.
Dari taman kecil dan cagar alam di pinggiran kota.
Terus diluncurkan atau relatif di waktu-waktu
Merupakan lidah dengan bercak putih seperti stroberi.
Iya, jadi kasus Jawa Timur itu sudah kita masukkan sebagai pending klasifikasi ya.
Mengonsumsi makanan sehat seperti sayur dan buah-buahan juga akan membantu merawat kulit.
Lebih happy sih ya, soalnya kan lebih gampang ya untuk persyaratannya.
Udah berapa tahun tinggal di sini, Bu?
Perendaman ini menjadi kunci untuk menghasilkan.
Terus kalau harganya juga nggak terlalu mahal kalau untuk ukuran di sini ya.
Prabowo Subianto menempati urutan pertama dengan
Apakah kemudian soal promo bebas ongkir atau penawaran penawaran menarik lainnya?
Untuk kembali memulihkan kondisi lautan ke titik normal.
Untuk memastikan, ya, untuk menelusuri siapakah si S ini.
Waktunya single aja sekarang, Mas. Buset dah, masih banyak kita ini pasti. Gitu ya.
Menjadi prihatin bagi kita semua.
Pokoknya terharu banget pokoknya.
Jadi ini masih dalam tahap penyusunan.
Bahwa kita tidak bisa menyaring apa yang ada di sosial media.
Bener nggak ya? Kita harus tanya sama ahlinya.
Selain itu, perlu diperhatikan juga tinggi tulisan.
Masuk ke sini kita disuguhin sama.
Kediaman Kapten Penerbang Mirza Pilot Rimbun Air di Komplek Auri, Kelurahan Curug,
Ya, ngemper, ngemper, bukan pasang ya.
Gimana ya, dari tanah misalkan sekira 1 meter ke atas atau setengah meter ke atas.
Kalau pemerintah mengambil kebijakan dan diiringi dengan masyarakat melakukan spekulasi.
Yang dilakukan bersama teman-teman dari Animal Shelter maupun dari Polrestabes Semarang.
Tetapi kalau percaya yang kedua.
Yang ditunjukkan oleh pertama pertumbuhan ekonomi yang masih positif, tinggi ya, di atas 5%.
Namun, Titik menyayangkan perbedaan kemampuan sekolah swasta dalam mengelola pendidikan secara independen kerap menimbulkan disparitas.
Jadi meningkatkan kemungkinan tidak cocoknya.
Yang direncanakan akan dilakukan oleh pemerintah ini.
Perdana Menteri Anthony Albanese mendesak warga Australia untuk mendukung referendum Indigenous Voice to Parliament sebagai upaya terakhir sebelum pemungutan suara dibuka besok.
Hasil karya Aam dan warga kampung kaligrafi ini menarik perhatian banyak warga di sekitar kota.
Kuncinya adalah menjaga rasa, kualitas, dan.
Warga Jawa Tengah yang diduga terpapar cacar monyet dinyatakan negatif.
Jadi memang ini adalah, dan kalau kita ingat-ingat lagi tadi dijelaskan bagus sekali soal era-era social media.
Dengan fenomena sekarang mungkin makanan banyak yang kurang sehat.
Stunting adalah gangguan pertumbuhan dan perkembangan anak.
australia hanya mencakup lima dari total luas daratan dunia
Tapi gejala berat tetap ada, jadi kita tetap harus waspada ya saya rasa.
Katanya ini lembut dan enak.
More ending up in the oceans that is actually being recycled.
Tapi kok tetap dikasih izin sama Pemda.
Sekolah swasta dengan ragam tawaran fasilitas. Pilihan selanjutnya kembali kepada orang tua dan siswa yang
Polisi mengatakan protes tersebut tetap tidak diizinkan oleh polisi.
Cocoknya di bidang ini, cocoknya di bidang ini.
Pasti ada. Hanya saya Kritis ya kan. Baik.
Jasadnya berada di bagasi sebuah mobil di parkiran rumahnya.
Bagaimana masker itu tidak boleh dia lepaskan.
Anda juga bisa menyewa baju kimono loh.
Dan petugas tidak memerlukan alasan untuk menggeledah pengunjuk rasa atau meminta identifikasi.
Nih, cantik dan indah kan makanan yang sudah dihias menggunakan edible flower?
Dan melihat juga pelaku lain.
Belanja kue kering tak hanya di Mayestik.
2023-2024 ini.
Di mana plak ini akan bisa juga membuat jadi stroke.

Namun terkait protokol kesehatan ini kan perlu diingatkan terus-menerus kepada anak-anak kita.
Tapi yang perlu diperhatikan adalah punya kulit sehat, harus dirawat, harus dijaga.
Namun dengan mereka sudah mulai berani membuka, itu mereka mengejar situasi pertumbuhan ekonomi.
Kalau dari harga itu relatif di bawah 1 miliar.
Oke, ini sekaligus juga menjawab banyak sekali yang beredar di luar sana.
Selanjutnya, tanggal 4 Desember.
Zulkifli Hasan menyebut ada empat usulan yang diatur oleh pemerintah.
Kondisinya ya kurang lebih sama seperti ini.
Apakah ini sesuai dan sehat untuk kulit kita.
Hingga meningkatkan penggunaan energi alternatif dengan bahan baku yang terbarukan.
Kuliner tradisional ini pun menjadi bukti cuan deras bisa didapatkan dari olahan tradisional yang dijajakan di pasar tradisional.
Kondisi kejiwaan emosional dari M?
Tentu kami nggak bisa memberikan opini.
Dengan demikian, warga negara yang belum berusia 40 tahun.
Dan ini yang akan jadi PR besar.
Lalu apa penyebab dari situasi ini? Bergabung bersama kami Ketua Umum Aprindo dan Fapra, Roy N. Mandey.
Kalau teman-teman ingat Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Pada periode 2013 hingga 2021 meningkat dua kali lipat dari periode 1993 hingga.
Jadi saya nggak tahu juga 300 triliun itu dari mana angkanya.
Ya, di retail kita semua sudah membuka PO ke Bulog.
Kafein yang aman menurut Badan Pangan yakni 400 sampai 500 mg per hari. Itu artinya kadar aman seseorang meminum kopi antara 3 sampai 5 cangkir per hari. Edward menambahkan.
Nah, itu kan kalau misalnya platform-platform yang lain agak sulit untuk membagi hal tersebut gitu loh.
Kalau mau dibikin lebih banyak cabainya lagi bisa, cuman saya nyobain yang level pedesnya aja.
Namun Erick Thohir yakin jika mental dan semangat militan tim asuhan Sintayong.
Yang sering digunakan untuk sebagai jalur tikus untuk penyelundupan barang-barang bekas ini.
Karena sebenarnya kan gejala yang paling banyak itu kan ketika kemarin gelombang kedua ya.
Ya, cara-caranya biar nggak gatel tuh.
Kadang-kadang saya juga miris apabila seseorang yang misalnya memiliki ingin ada social pressure.
Dan mengubah persepsi cantiknya kita.
Bisa miliaran. Miliaran. Ya. Itu biasanya yang miliaran apa tuh?
Siapa yang akan maju di antara itu.
Agar tidak mengganggu metabolisme tubuh.
ada salah satu olahan ikan bandeng yang sudah eksis sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Bayangkan 2019 itu cuma 20 juta.
Kerajaan Demak pertama kali dipimpin oleh Raden Fatah.
Semua langkah penelusuran pasti kami lakukan.
Sejumlah peninggalan sejarah perkembangan Islam abad 15 Masehi masih dapat dijumpai di sini.
Ia mengatakan ia menjadi terisolasi secara sosial.
Ganjar Pranowo di urutan ketiga dengan 24.
Tetap jaga kebersihan dari pakaian, makanan dan minuman, serta anaknya sendiri sih. Harus tetap dirawat kebersihannya.
Lakon Jamus Kalimasada menjadi salah satu lakon ciptaan Sunan Kalijaga yang terkenal hingga kini.
Target kita 4.000 sampai 4.009.
Infrastruktur, PSN, kemudian program-program yang memang menjadi poin dari Pak Jokowi.
Dalam acara tabur bunga Rabu siang, Suhawi, salah satu perwakilan Forum Warga Cibubur,
Sehingga para pengungsi dapat mengisi daya ponsel mereka untuk menghubungi keluarganya yang masih berada di jalur Gaza.
Raja Cirebon yang juga menjadi salah satu wali.
Large hail. Ada beberapa faktor yang dapat menyebabkan cuaca ekstrim yang dialami Australia.
Kemudian ya mungkin dari internal siapa? Ada Pak Suhasil Nazara.
Jadi problemnya bukan pada level PPN-nya begitu.
Menarik ya, ternyata di Indonesia itu ada juga nih jasa.
Sejak saat itu beragam kasus berhasil ia pecahkan.
Ada efek yang berlipat ya dari angka 2% kenaikan PPN yang dilakukan oleh.
Apakah ini akan berhasil atau tidak itu soal yang berbeda gitu.
Tahun 2023 tentang pemberhentian dan pengangkatan Kepala Staf Angkatan Darat.
Liz Ritchie dari RAI mengatakan.
Dan hari ini tepat 10 hari sudah pasca kenaikan BBM. Kira-kira ada peningkatan permintaan nggak ya?
Dalam pembuatan komik ini, Aryo bekerja sama dengan nama-nama besar seperti penulis komik asal Inggris, Cavan Scott,
Kalau dari pengamatan Mas Akmal sendiri, Bung Akmal sendiri itu apa sebenarnya kelemahan dari tim Uzbekistan yang mungkin nanti bisa dimanfaatkan gitu lah oleh tim Garuda Muda?
Kalau saya bilang ini tergantung dia ya.
Kenapa? Ini rumah, rumah saya gitu. Gitu.
Seperti pernikahan dan perayaan akhir tahun.
Sehingga diukur menjadi statistik yang sekarang kita ketahui.
Lantas pelajaran apa yang bisa dipetik dari kasus tersebut sudah bersama kami melalui sambungan virtual.
Banyu Sadewa bahkan menyebut ada temannya yang berselingkuh lewat aplikasi Google Documents.
Kita orang Indonesia tuh nggak pernah kalah sama orang luar negeri.
Nah, itu jadi masalah. Tapi kalau ada tekanan ekonomi yang begitu besar.
Bisnis tentu tak selalu mulus, ada jatuh dan bangunnya.
Dan apakah di antara sisanya itu yang tidak dirincikan di dakwaan?
Akan muncul di atas dandang.
Ketimbang kita memilih dia produk buatan mana saja.
Kan kalau secara teori kan tidak ketemu Mas Yuda.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang ketiga adalah status gizi pasien.
Banyak orang bertanya-tanya, negara lagi dalam penuh tekanan, ekonomi penuh tekanan.
Pada pameran inovasi dan teknologi kesehatan dalam transformasi kesehatan yang digelar di Jakarta Kamis siang.
Ternyata pembuatan cobek yang biasa dipakai untuk menghaluskan bumbu atau membuat sambal.
Seiring masuknya agama Islam dari berbagai wilayah ke Nusantara.
Kalau ketupat sudah matang, jangan langsung buru-buru disantap ya.
Jadi kita mendesain mukena yang beda dari yang lain.
Karena di dalam pelaksanaan PTM pun aspek aspek protokol kesehatan sudah dipertimbangkan untuk tetap dilaksanakan.
Kepiawaian Sunan Kalijaga dalam berdakwah ditunjukkannya dalam kesenian wayang.
Yang berikutnya Antam ya, dalam tren turun, kita rekomendasikan speculative buy.
Seni kaligrafi memang telah lama ada di Indonesia.
Selain sejarahnya, yang tak kalah menarik dari Masjid Al-Makmur adalah arsitekturnya.
Masih berdiri miring sampai sekarang.
Apakah itu disadari, diwaspadai juga oleh pemerintah, Pak Erlangga?
Maksudnya mereka sudah akan mengimpor produk tersebut ke berbagai wilayah.
Sehingga jika terkena air tidak dapat digunakan kembali.
Dengan durasi waktu yang diberikan selama 2 jam.
Saya menuju Polres Jakarta Selatan yang menangani kasus ini.
Tentunya fungsi kontrol, fungsi pengawasan dari pihak kementerian Anda ini juga berjalan ya untuk menghindari potensi penyelewengan dana wisata.
Sehingga ketika kita bicara anomali memang harus disandingkan juga dengan angka-angka yang sama.
Tetapi kita akan coba lakukan semacam komunikasi dengan partai PKS minimal.
Banyak juga plafon-plafon yang runtuh.
Ya, jadi awalnya kita berpikir new normal itu kembali normal seperti sebelum pandemi ada, melepas masker.
Ada 48 bangunan di RT ini yang menjadi tanggung jawabnya agar terbebas dari sarang nyamuk.
Ya, yang sebenarnya yang paling utama ya, kita harus menenangkan pasar.
Karena bentuk fisik anak-anak berbeda.
Baik, kita aminkan doanya, semoga harapan Anda juga harapan kita semua.
Hanya tulang dipisahkan secara manual dengan alat pencapit.
Yang telah terjadi ratusan tahun lalu.
Akibat terkena serangan militer Israel.
Kita tahu pada anak-anak usia 6 tahun ini biasanya mereka jarang ya cuci tangan.
Sampai dengan di zaman yang modern seperti sekarang ini loh, Mbak.
Dan mereka memperkirakan demand-nya masih tinggi.
Setelah hari ini kami pastikan diterimanya di satu tempat.
Salah satu tantangan adalah ketika cabai sedang tinggi. Namun untuk menjaga kualitas,
Sehingga tidak terpapar sinar UV yang cukup tinggi.
Tapi kalau dari pasien-pasien yang kita lihat, sebenarnya paling nyata itu 6 bulan pertama pasca infeksi ya.
Ramadan membawa berkah bagi pengusaha produk busana muslim berbahan kain ekoprint di Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur.
R untuk rash atau muncul ruam kemerahan di kulit.
Pak, yang menarik kalau dari Menteri Keuangan sendiri mengatakan salah satu kebijakannya adalah melakukan sinkronisasi kebijakan moneter dan fiskal.
Namun penting juga untuk memprioritaskan kesesuaian anak ketika menentukan perlindungan anak yang tepat.
Ternyata ini masjidnya ternyata cagar budaya ya, yang unik sekali.
Iya, buat jualan juga, yang buat buka toko-toko.
Get and how to best prepare ahead of time.
Pemilik usaha sop janda tidak pernah mengurangi jumlah cabai dalam masakan.
Dan memang kita harus memindahkan karena beban Jakarta ini terlalu sangat berat sekali.
Urusan yang lain, tetapi sekali lagi.
Takutnya itu tadi bermainnya di mana kecemplung. Itu perlu diperhatikan ya kan.
Tinkerlust menjual barang dagangan mereka melalui situs online atau website milik mereka.
Baik. Makanya tadi perlu disepakati kembali, dikuatkan lagi kerjasama stakeholder tadi ya. Stakeholder semuanya.
Sejarah Masjid Jami Cikini Al-Makmur dulu keberadaannya.
Karena kan sebenarnya ada Gerindra juga ngajuin nama.
Dari pemerintahan ke depan.
Itu sudah teruji. Nah, yang menjadi
Dan kita masih menunggu kepastian dari siapa sosok X.
Dengan adanya yang melakukan pembunuhan.
Dari universitas-universitas Australia dan Asia.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Lalu 23,2% Ganjar Pranowo.
Maka kami kirim tim untuk melakukan pendalaman.
Oh, kita mensimulasi, jangan salah.
Termasuk memberikan misalnya berbagai kemudahan.
Misalnya ada kadang-kadang orang yang memang septumnya bengkok atau apa.
Namun jika tidak sempat menyumbatnya dan motor mati saat terkena banjir dalam perjalanan,
Ya, saya pikir harus sangat hati-hati untuk mencari penggantinya.
Rata rata karena satu mereka diabetes.
Siswa diimbau untuk membawa bekal ke sekolah.
Namun sekali lagi ini saya kira uji coba yang sudah dilakukan oleh sebagian sekolah di Indonesia ini kan harus di sharing ya.
Atau hanya sebagai bagian dari bargaining position.
Tax ratio-nya 13,3%.
Saya tidak memperlakukan uang tersebut sebagai pengembalian.
Pendidikan usia harapan rata-rata lama sekolah.
Saya pikir ini yang dilihat oleh rakyat ini yang dibutuhkan juga oleh rakyat pemimpinnya.
Apakah mungkin bisa kembali normal nggak, dok?
Apalagi kita juga rata rata sudah mendapatkan vaksin secara lengkap.
Niva juga mampu memberikan gambaran apakah pembuluh darah berfungsi normal atau tidak.
Nah, kemudian apakah jika kemudian ini
Tadi kan kita mendengar ada si S ini baru.
Bukan, bukan, nggak hanya itu ya.
Sementara itu, pemimpin oposisi Peter Dutton dan anggota kampanye tidak lainnya memberikan pendapat terakhir mereka sebelum menuju ke tempat pemungutan suara besok.
Akibat hilangnya sawah di sekitar kampung.
Di Jakarta memang masih terdapatnya.
Saya pengen dapat bukti dan saya bakal ceraiin dia gitu.
We've developed a early warning system at UNSW.
Jadi barang bekas baik kain-kain yang ilegal, pakaian-pakaian ilegal.
Wayang buat saya itu seperti wayangku jiwaku.
Saya juga tahu dulu pernah sama-sama di Gerindra, saya juga pernah mendukung beliau 2012, saya juga tahu kualitas dia cuma seperti apa.
Di bulan Agustus pun data non-farm payroll US itu dikoreksi naik jadi 227 ribu dari sebelumnya 187 ribu.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.
Dan sebagian besar dijual langsung kepada masyarakat.
Meski jauh dari lokasi tempat bekerja di kawasan Sudirman, Jakarta Selatan.
Jadi kerja-kerja politik DPR menurut saya ini perlu dilakukan.
Membuat karakter baru untuk kisah legendaris seperti Star Wars tidaklah mudah.
Dan kualitas faba ini kalau dibikin batako.
Ada beberapa hal yang jadi alasannya, seperti halnya cakupan vaksinasi hingga laju penularan COVID-19 yang rendah di Kota Blitar.
Dan berikut kita lihat data elektabilitas capres-cawapres dari berbagai lembaga survei.
Seger, seger aja, enak gitu.
Dan kami ini kan para dosen, akademisi yang kami hanya juga menekankan.
Yang sudah barang tentu semestinya saya arahkan.
Kemudian permintaan domestik dan pertumbuhan konsumsi masyarakat tertahan laju inflasi.
Jadi sudah riset bagaimana behavior, bagaimana iklim, bagaimana tipe kulit.
Kalau itu didatangi atau dia langsung diamankan, terus ditelusuri ke atasnya siapa nih.
di seluruh australia tenggara kita memiliki cuaca kontinental yang lebih sejuk
Dan cenderung IHK Amerika itu di bulanan itu akan turun ke 0,7.
Tapi kalau mostly kebanyakan itu yang 500 juta ke bawah.
Di mana dilaksanakan dalam 2 kali sepekan dan 2 jam setiap pertemuan.
Tapi belum panen prosesnya ini.
Seorang anak harus tetap duduk menghadap ke belakang selama mungkin.
Pakar keuangan pribadi di InvestSmart.
Karena dibandingkan dengan negara-negara maju gitu.
Nah, masyarakat juga akan semakin mahal merasa terutama untuk kebutuhan pokok ya.
Para pendukung sektor perumahan mengatakan.
Tapi tentu seiring dengan bertambahnya jumlah kasus yang dilaporkan, mungkin rentang usia juga akan bertambah.
Pemirsa, pemerintah tengah menyusun rancangan peraturan presiden.
Salah satu olahraga yang dapat dilakukan ibu hamil adalah yoga.
Bang Silvasar, kalau upaya rekonsiliasi tentunya akan kerap dilakukan oleh sejumlah elit politik begitu ya.
Kemudian tim yang dengan pertahanan terbaik saat ini tanpa kebobolan.
Was up around 16% as we approached the sort.
Langsung matikan mesin agar tidak terjadi korsleting listrik.
Ya, terima kasih Mas Yuda. Jadi diskusinya memang menjadi sangat menarik ya.
Hydrologists examine surface and groundwater levels.
Semua pengunjung begitu bersemangat menyantap hidangan.
Puas bermain dan berkeliling dunia.
Can see child car seat data and information on our
Separuhnya itu diwakafkan untuk Masjid Jami Cikini Al-Makmur.
Terutama abuse of power ya kalau bahasa kita.
Selain yang tadi, hilirisasi UMKM.
Namun saya diperbolehkan untuk melihat bagaimana situasi di sana.
Angka ini adalah data kumulasi hingga 31 Januari 2022.
Ini adalah hamparan batu bara yang dimix dengan biomas.
Seperti yang dilakukan Nilasari, warga Kelurahan Kebonjeruk, Jakarta Barat ini.
Hari pasca kenaikan harga BBM, penjualannya atau permintaannya meningkat hingga 40.
Memang kalau pakai faba ini lebih signifikan, Mbak.
Dan kita langsung bahas bersama kami pada sore hari ini ada sudah bergabung ada Bang Habibur Rahman, Wakil Ketua Partai Gerindra, dan juga Mas Burhanuddin Muhtadi.
Puan Maharani. Meskipun di sisi
If then you're starting to get other viruses sort of mixing with the wild.
Singapura meniadakan jalur Vaccinated Travel Lane atau VTL.
Nah, apalagi kemudian ada dissenting opinion dari MK.
Termasuk garment dan apparel.
Warga pun secara swadaya mengumpulkan uang dan bersama-sama membuat mural kaligrafi.
Saya kira anak anak kita kan bisa diberikan apa terkait pencegahan ya.
Asal jangan kemudian menjadi level 3 rasa level 1 gitu ya.

Area, if not in each suburb.
Untuk kasus yang di Solok.
Setelah menyelesaikan studi di Hoher Bucher School.
Adanya perubahan yang mengkhawatirkan dalam wabah flu burung.
Tentu itu tidak bisa terwadahi.
Warga menilai mie instan naik Rp500 masih bisa diterima.
Di seluruh provinsi yang dipilih secara acak di Indonesia.

Khususnya setelah kelahiran anak-anaknya.
Nomor satu yang kita tidak boleh lupakan kalau kita ada di daerah tropis adalah perlindungan terhadap
Bahwa dalam konteks ini jangan sampai kemudian menjadi bargaining position.
Bahwa kondisi inherent seseorang bisa memberikan.
Jadi pernah menggantikan Bu Sri Mulyani juga pada waktu akhir-akhir masa SBY kalau tidak salah.
Makanan yang dinikmati oleh seseorang.
Ada sekitar 50 orang yang mendirikan pondok atau.
Karena ludes diborong pembeli. Hahaha, selamat mencicipi.
Keberadaan toilet umum dengan konsep baru ini hadir pertama kalinya di Bali dan mendapat sambutan baik dari pengunjung.
Iuran pariwisata ke tiket penerbangan. Anda paham soal ini tentunya, Mas Menteri.
Biasanya infeksi hepatitis itu kita tahu mulai dengan keluhan saluran pencernaan ya.
Aksi ini dilakukan setelah mendapati bahwa anak mereka gagal lolos meski syarat sistem zonasi terpenuhi.
Jadi mereka memang sudah membuat suatu.
Dan apakah pelakunya ini sama dengan yang kejadian pada bulan Desember yang lalu?
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Sementara itu, kesepian merupakan keadaan emosi.
Sebelum kemoterapi diberikan, dokter biasanya akan memastikan kondisi dan keadaan umum pasien dengan melakukan pemeriksaan laboratorium untuk mengetahui hemoglobin.
Kawasan makam Sunan Kalijaga berdiri di wilayah Kadilangu, Kabupaten Demak.
Nggak semuanya kita tahu.
Disusul juga dengan Ganjar Pranowo di 29.
Hujan, suhu tubuh akan menurun dan lebih rentan terinfeksi.
Than 350 millimetres of rainfall a year. Drought is not.
Terpapar sinar matahari setiap harinya membuat kita harus ekstra hati-hati merawat dan menjaga kulit agar terhindar dari kerusakan dini.
Pemerintah federal memperkirakan sekitar 130 ribu ton plastik telah bocor di saluran air setiap tahunnya.
Driver utamanya adalah hadiah. Ya.
Itu pun bisa ditegakkan.
Nah, oleh sebab itu tentu ketika ini kan kita lihat kebijakan terus berubah ya.
Indonesia. Sehingga tidak terlampau terjadi shock dengan kenaikan BBM seperti itu.
Seberapa krusial peran dari Sri Mulyani dalam menjaga fiskal negara?
Sehingga kalau kita yang tidak butuh dolar ikut-ikutan beli berspekulasi dolar terhadap dolar, ya rupiah akan semakin jatuh.
Ternyata memang tidak terbukti.
Atap Masjid Agung Demak yang berbentuk limbas bersusun tiga ini.
Dan jangan lagi masuk ke apa namanya babak perpanjangan waktu, apalagi penalti.
Into building housing, not.
Gurunya di sini mempengaruhi?
Terutama di warteg karena tadi digunakan untuk belanja.
Nah, yang lain apa penyebab kematiannya?
Kemudian PT SFI ada 1,44 miliar.
Setelah 1,5 jam perjalanan, kami akhirnya sampai di kaki gunung yang sana.
Kelihatannya itulah mayat korban-korban empat itu.
Warga setempat biasa menyebutnya dipasi. Batu alam kaki Gunung Angsana memang sudah dikenal secara turun-temurun memiliki kualitas yang cocok untuk dijadikan cobek.
Coklat serta buang air besar itu menjadi pucat.
Terakhir, goreng adonan dengan minyak panas.
Lengkap itu artinya berbagai elemen bangsa ini.
Dan ini apalagi pada saat Lebaran, ya pada saat Ramadan.
Jadi belinya langsung ke Yes.
Di rumahnya mungkin ada comorbid dan seterusnya misalnya.
Warga memprediksi pagi ini ada sekitar 7 ton ikan bandeng yang bisa dipanen.
Ini kan menjadi salah satu concern juga.
So that's all those people that serve us our coffee, that
Ya, nanti pada saat pertandingan ya kita mesti siap dengan tekanan-tekanan.
Ada yang kena tangan, ada yang kena kaki.
Ngomong sekalian Pak, tadi baru saya Bapak bahas.
Terutama Ikatan Dokter Anak Indonesia, karena kasus kasus yang kita tangani ini adalah banyak kasus kasus dari kelompok umur anak ya.
Yulinda lalu mencoba peruntungan untuk menawarkan beberapa jenis anggrek koleksinya ke situs jual beli online.
Ketua Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Meteorologists look at rainfall deficiencies.
Aplikasi akan menentukan apakah calon pengantin berisiko atau ideal untuk menikah.
Nggak memutuskan untuk pindah atau bagaimana, Bu?
Mungkin boleh didalami dari Pak Dirdik.
Pengalaman berwisata di Singapura hampir sama seperti sebelum masa pandemi. I think the decision to open up Singapore's borders is not
Dan juga di Lembaga Survei Indonesia ini merekam data dari responden.
Saya sedang berada di mobil patroli polisi lalu lintas.
Tapi kalau beliau pengen berdiri.
Langkah langkahnya dan strategi pemerintah?
Kalau ekonomi melambat, inflasi turun, Fed nurunin bunga.
Kasey Chambers dari Anglicare juga mengatakan.
Bisa lebih diperbaiki lagi untuk sosialisasinya karena aku juga yang denger lumayan.
Harga pangan atau yang klasifikasi medium impor itu dari Bulog, ya, Bulog sudah menyampaikan kepada kami bahwa akan guyur ke retail modern hingga jumlah yang disiapkan hampir sekitar 250 ribu ton.
Kehadiran inovasi tilang elektronik dibuat untuk memenuhi keinginan masyarakat.
This more apparent than at one of our most iconic natural wonders, the
Kemacetan kan semakin panjang lah. Sopir ini langsung datang nyamperin saya.
Makroekonomi itu akan berdampak cukup buruk begitu kenaikan pajak yang sebesar ini.
Bahwa saya akan menjunjung tinggi Sumpah Prajurit. Sumpah Prajurit.
Apakah betul tidak ada peraturan yang dikhususkan terkait dengan penjagalan ataupun konsumsi dari anjing-anjing tersebut?
Berbagai bencana telah terjadi di bumi pada 2021.
Belum tentu pasti cocok dengan fitur muka orang Indonesia.
Dari data yang dituliskan 3 hari itu.
Membayar Rp15.000 untuk es dawet durian biasa dan Rp20.000 untuk es dawet durian spesial.
Ya, kalau kita lihat sebenarnya kita itu sudah melaksanakan protokol-protokol new normal itu sejak awal pandemi sebenarnya.
Karenanya bila perlu, berkonsultasilah dengan psikolog.
Akan membuat Garuda Indonesia terus terbang tinggi pada Piala Asia.
Smell as well, yeah. How does it taste like? Is it like a herb or like? Yes, some.
Hati, pembuluh darah, dan penyakit darah.
Karena sekali panen bisa mencapai berton-ton seperti ini.
Dong, pernah banget, bahkan sering.
Melalui kesenian dan kebudayaan, para wali songo berhasil menarik simpati masyarakat.
Jadi semuanya harus antri yang masuk ke dalam ruangan untuk makam Sunan Kalijaga sendiri dan istrinya.
Dan harus menjalankan sesuai mandat Undang-Undang Nomor 2.
Bahan pangan itu menurut aku mahal banget ini gitu kan.
Jadi penyebab kematian tinggi itu.
Digali itu, sampai sekarang malah kebanjiran terus. Bentar, bentar, bentar. Apa harus narik?
Tanpa oven atau kompor.
Pasien diabetes anak didominasi anak perempuan.
Nah, nanti akan terurai angka-angka ini yang bisa kami informasikan.
Tetapi asumsi yang dulu kita menganggap, oh, skincare Korea itu didesain buat orang Korea.
Suka tidak suka, terima ya surat cintanya.
Yosi, tim penyidik menemukan
Bagaimana praktek ketika anak datang, ketika anak pulang tidak menumpuk, naik angkot tidak berjarak gitu.
Jumlah keseluruhannya adalah sebesar 2,505119 triliun.
Ya, kalau Anda berkunjung ke kota Surabaya, Jawa Timur dan mendata jenis kuliner populer.
Pada saat gladi itu mencoba.
Ke apa namanya, ke platform-platform sosial media kan ada tuh yang.
Kalau enggak pas ke sana borong gitu kan buat nyetok gitu dulu.
Emosi warga memuncak setelah pengurus proyek tak kunjung menggali timbunan tanah dan beton yang menutup jalur drainase.
Kayak achieve-nya gitu tuh semakin susah, semakin natural.
Dan ia juga menjual dalam bentuk retail atau eceran.
Memang disebutkan bahwa Pak Irwan mengutip.
Salah satu tokoh masyarakat setempat, Juri, menyampaikan.
Kalau ada menteri keuangan yang kemudian membenarkan cara-cara penambahan bansos.
Antrian panjang pengunjung juga terjadi di swalayan yang sama yang berada di Jalan Hos Cokro Aminoto,
Jumlah itu masih jauh di bawah rata-rata penduduk menikah sebanyak 2 juta per tahun.
Adalah Aam Jamaludin, salah satu warga yang memiliki kemampuan membuat kaligrafi.
Setelah itu ikan dimasak dengan teknik pengasapan selama 1 jam.
Yang pertama adalah adanya kesadaran warga masyarakat itu sendiri.
Itu tahun depan akan sedikit melandai ke 6,5%.
Rencana tersebut menimbulkan polemik di masyarakat yang menganggap keputusan menaikkan PPN tidak bijak dilakukan di tengah pandemi.
Ini udah masuk fase terakhir nih, udah dibikin lubangnya kecil, tinggal di keprek lah kalau kata warga di sini supaya dia terbelah jadi dua.
Terus porsi itu jangan dikurangi.
Saya hanya duduk di teras.
Juga memang ketika malam hari.
Nah, itu yang menjadi concern juga.
Dawet durian ini bisa menghabiskan durian hingga 150 kg. Kan panas nih udara nih ya, kayaknya kalau nggak kena.
Tetapi tadi penyempurnaannya bagaimana kalau misalnya kita tidak.
Materi yang diberikan dengan cara yang menyenangkan.
Toilet yang diberi nama Debrawa ini bernuansa putih dan coklat.
Kemudian yang ketiga, memastikan bahwa anjing anjing yang ada sekarang.
Diperlukan tingkat konsentrasi dan kepatuhan yang baik. Raff Raff Kaffi, Riki Maulana,
SMP, SMA hingga perguruan tinggi.
Bagi 1,1 juta.
Disebut menjadi kasus terbesar selama ini.
Keberadaan situs ini telah menjadi saksi penyebaran Islam yang begitu masif.
Joel Johnson adalah manajer penghijauan dan kenyamanan di Dewan Kota Sydney.
Makanya kemudian kenapa momentum ini sekarang sekarang ini sampai dengan seminggu ke depan.
Dan juga sering dikeluhkan tuh pasien biasanya sebelumnya bisa multitasking gitu ya.
Tapi masih ada tekstur kenyal khas dari tulang iganya.
Tapi ini kita pakai sawi putih.
Kemudian tahun 2022 Piala Asia U23 terakhir.
Daripada di pre-love, mendingan gue kasih ke saudara, ke orang terdekat. Ya.
Mainan-mainan anak yang masih berusia 3 dan 1 tahun pun juga masih ada.
Terus apa kenapa kalau mirip apa yang jadi dugaan publik? Mas, pengen nanya aja sih, Apa?
Dan ini tidak jauh beda dengan rencana pemerintah yang di APBN di pertumbuhan antara 5,3% tahun 2022.
Belum ada yang mengambil, belum ada yang membereskan.
Ini menurut saya sih luar biasa, bagus sekali dan toiletnya bersih dan nyaman juga.
Daya tampung kapal rumah sakit ini mencapai 124 tempat tidur.
Karena itulah membuat cobek harus waspada.
Gitu. Nah, ini yang berdasarkan dari.
Sydney dan Melbourne adalah eksportir terbesar negara ini.
Jadi situasi sebetulnya positif.
Dan hal itu tampaknya terjadi begitu clear dalam konteks tertentu.
Virus tersebut juga telah menjauh dari Asia, tempat asal virus tersebut.
Just trying to incentivize private organisations or
Minimania Puncak Bogor menjadi salah satu.
Justru aku lebih kayak mau nunjukin identitas diri aja.

Penelitian ini menemukan orang yang mengalami isolasi sosial.
Kemudian penyakit sistemik seperti gangguan ginjal.
Di perempat final Argentina mengalahkan Belanda dengan adu penalti.
Ini menjelaskan bunga-bunga segar tersebut langsung didistribusikan ke sejumlah restoran mitra.
Membangun cabang pendidikan di Kulon Progo.
Anda yang akan menolak hal tersebut ya, Mas Andi.
Eli bercerita rumahnya ambruk setelah gempa mengguncang Sumedang pada Minggu malam, tepatnya beberapa jam sebelum pergantian tahun baru.
Terima kasih untuk kehadirannya dan mohon maaf ini tidak ada tanya jawab.
Di Jagakarsa, seorang ayah tega membunuh keempat darah dagingnya sendiri.
Ini sebenarnya tindakan dari pemerintah sendiri apakah sudah maksimal atau belum?
pertama bahwa pada dasarnya pedagang itu kalau dalam posisi usahanya bagus tentunya kita akan memberikan
Terus kemudian juga dengan menjaga kebersihan tangannya, cuci tangan sesuai dengan itu apa lokasi tempat bekerja.
Ia mendirikan perusahaan sosial yang menghubungkan orang untuk melawan rasa kesepian.
Sebagai gubernur itu memberikan.
Banyaknya daging yang tersaji dalam setiap porsi makanan inilah yang menjadi salah satu daya tarik pelanggan.
Anggaran berlibur bisa Anda persiapkan dengan menabung, rencanakan liburan Anda jauh hari.
Karena mereka juga akan terbebani dengan bunga yang semakin meningkat.
Komik Star Wars The High Republic menjadi salah satu bestseller di Amerika.
Dan pasca pengembalian uang 27 miliar rupiah ini,
Tapi sebetulnya pemerintah dalam hal ini Kemendag itu punya tools yang namanya labelisasi bahasa Indonesia.
Kemudian kalau misal kemudian dilakukan.
Apa yang praktis mungkin, sehat dan bersih itu kuncinya ya.
Dalam membatasi produk impor di toko online termasuk TikTok Shop. Mengenai pengaturan perdagangan
Ernando sempat menolak kedatangannya diliput media karena mengaku kelelahan usai bertanding di SEA Games dan ikut arak-arakan di Jakarta.
Setelah ia sendiri mengalami masalah kesehatan mental.

Baik, terima kasih Pak Jasra, Komisioner KPI yang sudah bergabung bersama CNN Indonesia After 10.
Sebagai reaksi dari, karena kemarin kami tidak tahu diterima di mana.
Menggunakan listrik akan semakin tinggi dan masyarakat akan ada penghematan.
Dan dua relawan Mercy lainnya.
Sekolahan milik pemerintah ataupun PBB dan juga Rumah Sakit Indonesia yang sampai saat ini masih terus menangani korban-korban jiwa dan korban-korban luka-luka.
Jadi untuk orang-orang yang ingin menekuni bidang olimpiade, disediakan klubnya untuk bisa lebih mendalami dengan guru-guru yang tentunya juga sudah pakar di bidangnya.
Mita Handayani, Rizky Rahadian, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat.
Northern Territory berencana untuk memberlakukan larangannya sendiri pada tahun 2020.
Yang disebut juga situ kepunyaan Syarif Bustaman atau juga disebut Raden Saleh.
Mereka runner up dikalahkan Arab Saudi 0.
Dan ada 10,2% responden yang tidak mau menjawab.
Mas Resma, dengan adanya peraturan yang tentunya pelarangan terkait dengan impor pakaian bekas ini.
Melalui aplikasi dengan mencantumkan riwayat kesehatan 3 hari sebelum kedatangan di Singapura.
Pihaknya akan memproduksi 40 ribu produk biosaliva per bulan. Keakurasinya. Dan khusus untuk yang BioSaliva ini adalah produk
Tapi ternyata tidak diambil sampai sekarang.
9430 3135 atau kantor kami di Melbourne dengan nomor 03.
Dan besok kami akan adakan rapat untuk meminta mereka men-take down semua penjualan yang melalui e-commerce.
Sebagai sosok terakhir yang akan mencuci piring banyak kebijakan Pak Jokowi, terutama di bidang anggaran.
Bagaimana selip lidah dikit aja kan.
Tapi tadi Bapak katakan di Gunung Kidul sudah mulai banyak hotel.
Ke Jalur Gaza melalui perbatasan selatan.
Kalau di itu kan pembuatannya itu kurang lebih selama 3 bulan kurang lebih.
Terima kasih banyak sudah membantu masyarakat dan setia membantu melayani masyarakat yang sedang kesulitan.
Ya, terima kasih Pak. Selamat pagi.
Dengan outstanding pinjaman 2,5 triliun.
Kalau ditodong lupa nih.
Apalagi kasus kematian pun juga bertambah dari 3 menjadi 4.
Hingga kini belum ada kesepakatan dari para dokter spesialis jantung anak di seluruh dunia terkait penyebab penyakit Kawasaki.
Nah, kami juga menghitung, melakukan simulasi, memang kami belum melakukan revisi.
Nah, ini saya kira perlu dilihat, perlu sinkronisasi antara kebijakan di dalam perdagangan.
Pembelajaran tatap muka terbatas ini bisa berjalan gitu misalnya.
In cars in a way that is less safe than they could be. We want.
Juga pasti itu akan mempengaruhi fisik pemain.
Kalau sudah capek, mendingan istirahat.
Atau media yang lainnya gitu. Dan mural, saya lebih suka mural.
Terus biasanya kalau ada yang minta untuk harganya turunin gitu.
Tetapi yang paling FOMO, yang paling apa namanya, paling powerful adalah di promonya.
Penanggalan dan penyematan tanda pangkat.
Betul kata Tiffany, ada tiga basic skincare yang wajib dipakai.
Pertandingan final Elite Pro Academy Liga 1 U20 di Stadion Manahan antara Persis Solo versus Persita Tangerang akan tercatat sebagai pertandingan resmi pertama di turnamen domestik yang menggunakan teknologi Video Assistant Referee atau VAR.
Siapa itu pihak yang rentan diviktimisasi?
Antusiasmenya dan cukup linier.
Bisa-bisa harga bisa naik lagi gitu kalau memang pembelian di pasarnya harganya naik gitu.
Kalau orang mau layerin skincare, biasanya kayak saya kasih tips, at least kita coba satu-satu.
Pemerintah mendorong untuk penggunaan produk dalam negeri.
Dan activity yang tidak ada.
Jadi terjadi euforia yang luar biasa.
Dan juga jauh lebih sehat gitu.
Penyebaran agama Islam di Kabupaten Kuningan memang terkait erat dengan keberadaan Sunan Gunung Jati.
Karena Mahkamah Konstitusi lahir sebagai institusi.
Keputusannya kabarin kita, Mas.
Berpotensi dianulir atau dalam konteks ini dievaluasi oleh kekuatan kekuatan politik di DPR.
Fungsi liver dan fungsi ginjal, serta pemeriksaan jantung.
Tetapi ke depan akan ada tambahan pemeriksaan ataupun laboratorium laboratorium rujukan lainnya.
Tajam ini kerang kayaknya nih, kerang. Aduh.
Yang diserbu oleh barang-barang ilegal.
Dan juga Ganjar Pranowo 23.
Sop janda mengandalkan bagian iga sapi sebagai bahan utama.
Thailand yang menggunakan dual tarif ya.
Baik Mas Acu, apabila konsumen setelah mengetahui pajak dan juga pajak bea cukai ini.
Sebetulnya dari kacamata Pak Tauhid bagaimana membaca rencana pemerintah ini?
Wanita lulusan desain grafis ini.
Harus menantang, lebih pedas, kelihatan kan cabenya gitu.
Pembiayaan, semua logistiknya mereka, semua ini namanya monopoli.
Dan kita tahu juga di daerah Kudus misalnya di Jawa Tengah ini menjadi satu-satunya zona merah begitu.
Saya sebut Brazil penting karena kita tahu Brazil adalah sistem presidensial mirip dengan Indonesia.
Orang-orang banyak yang nawar. Kenaikan harga telur ini membuat resah sejumlah konsumen.
Dia berubah menjadi tokoh yang ini, yaitu namanya Werkudara.
Apakah tidak ada di Indonesia atau apakah lebih aman di sana?
Yang menyebut Prabowo Subianto masih di urutan tertinggi.
Artinya, perhatikan sarana infrastruktur menuju lokasi yang akan Anda tuju.
Dia juga yang memasukkan atau memindahkan hewan.
Giat membersihkan berbagai tempat yang berpotensi menjadi sarang nyamuk di rumah, terutama saat musim hujan.
Kita dengan foam rolling kita bisa melakukan self massage.
Hari ini saya masih tetap mengkonfirmasi teman-teman yang udah tanda tangan di internal PKB.
Sehingga penting untuk mengutamakan keselamatan masyarakat.
Saya ini.
Harap mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Rebus ketupat dengan air yang cukup selama 4 jam.
Calon presiden yang diusung oleh PDI Perjuangan Ganjar Pranowo sowan ke Pondok Pesantren Giri Kusumo di Kecamatan Mranggen, Kabupaten Demak, Jawa Tengah.
Dan sedikit di bawahnya ada Ganjar Pranowo
Pelanggar akan menerima surat pemberitahuan berupa data pelanggaran dan denda yang harus dibayarkan.
Yang sudah diratifikasi oleh 70 lebih negara.
Terima kasih, salam sehat Mbak Rifana.
Hanya mungkin kalau kita tidak kendalikan, kita tidak waspada bisa menjadi peningkatan kasus.
Mengirim anaknya untuk tinggal bersama ibunya sendiri.
Jadi ini adalah gedung di mana pelaku pembunuhan empat orang anaknya ini, P ini, ditahan dan diperiksa secara mendalam selama 14 hari.
Nopol kendaraan yang melakukan pelanggaran.
Konsep kaligrafi dipilih karena ada dua warga di Gang Raden Jibja RW 02 Kelurahan Cicaheum yang memiliki kemampuan membuat kaligrafi.
Ya, Pak Roy, oke.
Ya pakainya harus rutin ya, karena kan kita nggak mungkin pakai itu langsung ada manfaatnya.
Yang dilakukan oleh Panca pada 2 Desember.
Menghasilkan 4 insinyur Indonesia.
Dan itu tidak ada hubungannya dengan katakanlah hubungan antara PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi.
Kalau kita lihat di lembaga Poltracking Indonesia.
Peristiwa serupa juga terjadi di Gresik, Jawa Timur.
Jadi kalau saya bikin, saya ngerasa happy ngeliat itu, saya harap fans-fans yang lain juga ngerasa yang sama seperti saya.
Dan juga banyak anak-anak dan juga warga lainnya yang ikut belajar membuat kaligrafi untuk kegiatannya sehari-hari.
10%. Adapun harga
Yang merupakan putra Brawijaya V atau raja terakhir Majapahit.
Gresik punya kuliner lain yang sudah tersohor seantero tanah air.
Kita pakai kayu atau apa gitu.
Akuntabilitas harus dijunjung tinggi gitu.
Lihat di destinasi itu bagaimana tingkat keamanannya.
Beginilah proses pembuatan songkok lukis batik Nusantara milik Muhammad Jeffrey.
Nah, salah satunya adalah di subsidi, bukan subsidi kita sebutnya, insentif untuk mobil listrik.
Tadi teman-teman kita mendengar ada soal itikat baik, Pak.
Aku pernah salmon DNA sih. Jadi aku lebih ke kayak mau merawat aja.
Dan kami terus juga akan meminta masukan dari masyarakat.
Nah, orang beramal, pergi haji, kemudian puasa, sholat, semuanya tidak cukup.
Ironisnya, satu dari tersangka adalah Yosep yang tak lain merupakan suami sekaligus ayah korban.
Apa yang membuat ayah ini begitu kejam?
Kemudian juga intervensi yang dilakukan pemerintah.
Di antaranya tidak adanya lagi pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Apakah ada kemungkinan kasus hepatitis akut ini yang sampai sekarang masih diteliti, diinvestigasi, belum diketahui penyebabnya?
Mendatangi sebuah ruko 4 lantai di kompleks ruko Puncak Bukit Golf Surabaya.
Yang mana jangan sampai ini otopsi pun juga tidak dipercayai gitu.
Ini intensi orang untuk online buying itu akan tetap tinggi.
Dengan menanam makanan segar.
Kini juga mendirikan sekolah dan madrasah di samping Masjid Al-Makmur. Monica Konado, Ilham Aji, Jakarta.
Dengan sejumlah luka di tubuhnya.
Untuk ikut dalam proses tadi.
PDIP nanti, tentu ini masih.
Menurut Wakil Direktur Anglicare Australia, Maiy Azize, hal ini sangat memprihatinkan.
Permintaannya pun meningkat hingga dua kali lipat dari biasanya.
Untuk menaikkan kadar hemoglobin yang turun setelah proses kemoterapi.
Ini waktunya sebenarnya sudah agak terbatas nih kita.
Secara demand itu THR sudah dapat.
Qualified, registered, and safe for you.
Dan diakui atau tidak, menang di Mahkamah Konstitusi itu adalah kemenangan dalam konteks legal formal.
Satu seri, satu siklus itu 3 minggu.
Untuk menambahkan kesan berada di Jepang,
Konstitusional saya kira, dan menurut saya beliau akan sangat nyaman meneruskan apa namanya nanti pemerintahannya setelah Oktober.
Di Kabupaten Gresik bagian utara membentang pantai dengan panjang lebih dari 140 km.
Gencatan senjata telah memungkinkan lebih banyak bantuan dikirim dari Mesir.
Begitu. Sehingga tidak terlihat adanya sirkulasi ekonomi yang bentuknya uang yang bergulir begitu.
Jangan mudah tergiur dengan diskon atau harga murah yang diberikan oleh penyedia akomodasi tanpa mengetahui syarat dan ketentuan yang diberlakukan.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Karena kan kebetulan keluarga besar juga kita. Jadi kalau ngumpul, jadi banyak di situ ponakan.
Dan saya sudah merasakan.
Dari berbagai survei yang terkait dengan institusi-institusi demokrasi.
Sampai kalau pulang tuh harus yang masih tembem.
Dan penggunaan kompor gas.
Bedanya paling dari untung, biasa agak tinggian, agak menurun sedikit, kayak gitu.
Orang belanja di online itu dinavigasi, dipengaruhi oleh perbincangan di media sosial.
Nah, kali ini saya mau buktiin sama Anda.
Pelarangan impor pakaian bekas ini kan seperti yang tadi sudah disampaikan, sudah dilakukan sejak 2022 yang lalu.
Kadang-kadang ada juga saya kebayang misalnya kalau saya casting ini di film gitu, saya mau nge-casting siapa pemainnya gitu.
Ini lanjut di mobil sudah terekam.
Kalau ada banjir saya ngapain saya bikin rumah pinggir kali? Kalau ada banjir.
Syarat utamanya pengunjung harus menerima vaksinasi penuh COVID-19.
Kalau ada tes tolong segera ikut.
Karena ini jalanan menurun dan menanjak.
Entah itu di politik, entah itu di single tadi ya.
Presiden Republik Indonesia menimbang dan seterusnya.
Warga sekitar maupun pemilik kontrakan masih belum merapikan atau membersihkan.
Kan bayangkan kita ini berjuang bareng-bareng.
Karena pada ngutang gitu ya, terus kemudian pada nggadein gitu ya, terus pas balik dibayar gitu ya.
There is a test called the five-step test.
Dan nilai total berapa tuh Pak, kira-kira yang dibutuhkan untuk membangun sebuah ibu kota negara yang baru Pak?
Di urutan pertama 37,2% dan 37.
Tapi ada satu hal yang kita lihat secara objektif tidak bisa gampang digantikan oleh sosok Ibu Sri Mulyani.
Saya kira ini satu pertimbangan.
Dan tadi kalau kata Dokter Arini bilang bahwa tren kecantikan itu come and go.
Selamat sore, Pak Roy.
Maret 2022 angkanya sudah di angka 11,34, naik menjadi 11,4.
Ini yang sampai hari ini bisa meyakinkan bahwa Indonesia masih jadi tempat yang menarik untuk berinvestasi.
Namun kan caranya kan bisa blended ya.
Beliau juga membantu kami untuk membuat terang siapa si S ini.
Singapura akhirnya membuka perbatasan sepenuhnya bagi turis asing.
Lebih dari 600.000 penduduk kota.
Karena kalau kita bercermin pada setiap gejolak nilai tukar.
The slide with the little kids could be a bit intimidating. So.
Sampai bingung ini kulit atau isolasi ya, nggak ada pori-porinya gitu loh.
Bagaimana tidak, sepatu yang dibelinya seharga 10 juta rupiah terkena bea saat dikirim ke Indonesia hingga mencapai 30 juta rupiah.
Otomatis kita sport massage lebih concern ke bagian otot bawah.
Masih sering melanggar rambu lalu lintas?
Jadi ini juga yang juga mulai ramai ada di tren-tren kecantikan yang ada di klinik juga.
Bakar dan keluarganya mengungsi dari sebuah kota di dekat Khan Yunis.
Sedikitnya ada 4 produk makanan yang menjadi ciri khas Kampung Kaligrafi.
Hafal juga. Juga mungkin saja.
Dan apakah ini berpengaruh ya terhadap bagaimana nanti proses jual beli di warteg, Pak?
Cuma permasalahannya memang apa namanya, Hokky Caraka bicara pengalaman, pengalamannya belum sematang dari Ramadan Sananta dan Rafael Struick.
Mas Gibran juga mendapat respon yang baik sekali.
Sedangkan waktu tumbuh stek lebih cepat sekitar 1,5 bulan.
Persis seperti tahun lalu ketika kita mengalami tekanan nilai tukar yang disebabkan oleh gejolak global dipicu oleh.
Kami berharap hakim bisa mengambil keputusan yang seadil-adilnya.
Idealnya seperti apa sih Pak sistem pembayaran di warteg? Apakah tetap konvensional?
Dan ternyata untuk handling itu sama mudahnya, tapi kalau untuk smooth atau kelembutannya itu bahkan lebih smooth.
Oke, ini kan gara-gara tren Korea sejak pandemi semua orang nontonin K-drama, K-pop dan sebagainya gitu ya.
Keluar bayinya sedikit demi sedikit.
Jangan sedih, hampir 100 pertanyaan.
Ini yang dapat mengakibatkan kebakaran. Ya.
Pertanyaan saya yang pertama.
Yang kita harus cukup bijaksana dalam menyikapi tren-tren ini.
Jadi kita balik dulu ke substansinya.
Aryo berharap keberhasilannya dalam berkarya bisa menjadi penyemangat bagi komikus Indonesia lainnya agar bisa mendunia.
Yang harus menjadi best practice di mana.
Pengunjung yang datang membayar biaya Rp5.000 dan bisa membeli perlengkapan lain seperti sampo, sabun, sikat gigi, sanitizer, hingga tisu pembersih.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana langkah dari pemerintah ya.
Rumah minimalis memiliki tata ruang yang sederhana namun efisien.
Ada 8 hakim yang akan memutus esok hari.
Atau karena daerah yang tadinya predominantly.
Sebaiknya sebelum melakukan aktivitas olahraga, konsultasi dulu.
Gitu kan, dan nggak ada tempat nih untuk menampung ini semua.
Apakah memang kita bisa menerima?
Yang pasti untuk sampai ke sana.
Tapi tidak ada birokrasi, birokrasi panjang, tetek bengek.
Dan Johnson menyarankan masyarakat untuk selalu memeriksa.
Sure that the kids are playing on appropriate.
Indonesia masih jadi tempat yang menarik bagi investor untuk misalnya membeli surat utang.
Nah, itu ibaratnya saya nyebutnya kayak honeymoon.
Gap yang begitu kuat rasanya.
Sementara kebutuhan air untuk konsumsi harus membeli kepada penjual air keliling.
Sampai 10 itu 14,7%.
Lingkungan Australia saat ini mengalami serangkaian ancaman.
Sehingga tetangga kanan kiri bisa tahu.
Lebih dari berkembang semakin besar, kuliner tradisional ini pun terus bertahan di pasar tradisional di tengah gempuran berbagai kuliner masa kini. Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya.
Terus saya juga di sana sujud syukur sama Ka'bah benar-benar.
Itu sekitar 130 atau 140 triliun ya pada.
Yaitu C untuk konjungtivitis atau peradangan pada konjungtiva yang menyebabkan mata memerah.
Untuk penyebaran Islam dari wilayah selatan, yaitu Tasikmalaya.
Setelah menyayat pergelangan tangan kirinya, yang bersangkutan mencoba menulis tulisan yang ditemukan ada di lantai.
Tetapi juga harus melihat aglomerasinya ya.
Iya, yang punya pengalaman menjadi Menteri Keuangan di injury time kan Mas Dede ya, atau Chatib Basri.
Nggak ada lawan, nggak ada lawan.
Sehingga sebenarnya bisa dilihat bahwa bagaimana kita memanfaatkan tren ini.
Artinya mereka ini tim yang mapan, yang punya pengalaman.
Jadi artinya dengan adanya si Clubhouse ini, kemudian tadi kan kita jelasin juga bagaimana perkembangan evolusi media sosial ya.
Ketangguhan terkait dengan ancaman bahaya kebakaran.
Dengan tekun mematuhi instruksi pabrik atau menggunakan layanan pemasangan profesional.
Jangan kita mengikuti si social pressure ini.
Puncak arus mudik di Pelabuhan Tanjung Mas Semarang diperkirakan terjadi 5 hari sebelum Lebaran sampai 10 hari setelah Lebaran.
Tepat di samping kamar mandi.
Serta mencari kemenangan dengan cepat.
Kepemimpinan di PDIP. Nah, oleh karena itu,
Untuk itu diperlukan kemampuan beradaptasi dan inovasi.
Ukurannya misalnya kan kita punya pengalaman wakil menteri sudah sekian tahun sebelumnya ya.
Seperti ini. Nggak diaduk kan tapi kan?
Pada awal berjualan, es podeng buatannya tidak seenak dan diminati seperti sekarang.
Atau hanya untuk kepentingan posisi tawar menawar kue kekuasaan saja.
Soal terlalu banyaknya Direktorat Jenderal di Kementerian Hukum dan HAM.
Dan yang diimpor pun baru akan masuk itu pertengahan atau awal Maret.
Kala itu tanggal 23 Desember yang lalu dari wilayah Jawa Barat ke wilayah Jawa Tengah.
Kalau kita flashback kembali begitu di akhir tahun 90-an dan awal 2000-an.
Masyarakat Aborigin dan penduduk Kepulauan Selat Torres di Australia.
Yang memiliki political will yang serius dalam konteks mengegolkan hak angket ini.
Jadi saya jauh sebelum ini sudah terbiasa membersihkan sarang nyamuk juga.
Sedangkan Kemenkes per hari ini sudah menyatakan ada 255 kasus.
Akhirnya, Kunto meminta sang supir untuk menunggu di pos keamanan.
Sebuah pengalaman berharga yang mendorongnya untuk berbagi tips.
Ya, tentunya sejak surat edaran kewaspadaan kita berikan kepada Dinas Kesehatan Provinsi dan Kabupaten Kota.
Kemudian di mana letaknya?
You need to avoid unemployment.
Itu adalah puncak dari kita belanja secara online ya.
Substansi dari apa yang disampaikan.
Meski merupakan kerajaan Islam pertama dan terbesar di Pulau Jawa, kerajaan ini tidak meninggalkan jejak keraton sama sekali.
Kalau dari saya sih yang penting menang ya. Oke. Dan
Condrosengkolo atau Prasasti, di mana masjid ini dibangun tahun 1466 Masehi.
Produksi kita yang memang terhambat, baik itu El Nino, kemudian juga ada keterlambatan tentunya.
Mengunjungi situs ini setidaknya bisa menjadi kegiatan yang bisa dilakukan.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.

Saya khawatir ada pihak-pihak yang mencoba untuk memainkan ini.
Selain itu, jika memang durasi dari aktivitas di luar ruangannya cukup intens, cukup lama.
Out some of these tax concessions.
Pak Benny, yang menarik tadi katakan terkait dengan bagaimana pemerataan terhadap pembangunan.
pertama bahwa pada dasarnya pedagang itu kalau dalam posisi usahanya bagus tentunya kita akan memberikan
Dapat dilakukan melalui chat di website.
Nah, oleh sebab itu tentu kita beri kesempatan untuk pembelajaran jarak jauh gitu ya.
Ya, kalau saya kira pertama ya, kalau kita lihat memang penerimaan pajak kita terus melemah ya.
Tapi jangan sampai juga akhirnya seperti Pak Surya Paloh bilang tadi.
Dan nanti kan soal kemudian goal atau tidak kita lihat saja di paripurna.
Ikhtiarnya saya kembali mendampingi itu suatu.
Ya, memang serangan militer Israel sampai ini masih terus melancarkan serangan-serangannya ke seluruh jalur Gaza.
Tercatat pada tahun 2014. Profesor Michael Ward adalah.
Akan membahas pencalonan Ganjar secara khusus setelah peringatan hari ulang tahun ke-58 Partai Golkar.
Hal ini mungkin tidak mengejutkan karena tekanan biaya hidup telah memaksa banyak rumah tangga.
Pakar Hukum Pidana Universitas Al Azhar Indonesia.
Pusing sendiri ya, Mas.
Sehingga fundamental kita relatif terjaga baik.
Dan Anda jangan ke mana-mana karena kami akan kembali usai jeda berikut ini.
Karena kan mungkin masih terbelah belah di masyarakat.
Kompleks perumahan ini masih terlihat sepi.
Dalam tugasnya sebagai Menteri Keuangan.
Dan ini menunjukkan bahwa jika faba digunakan dengan tepat seperti pada produk batako ini,
Ya, curhatan seorang pria yang membeli sepatu di Jerman baru-baru ini viral di media sosial X.
Untuk mencari asal bau menyengatnya.
Ada Prabowo Gibran di sana 14.
Trayek mikrolet yang lewat di Kalimalang. Tuh, hafal semua, masih hafal, Mas.
Pains, respiratory symptoms like cough and shortness of breath.
Tidak bisa dievakuasi mengingat.
Nah, ini menurut saya agak kurang make sense gitu.
Setidaknya ada 90 ikon negara yang terkenal.
Sampai nanti polisi sudah selesai.
Dan jujur saja, ini pertama kali saya mencoba menggunakan motor listrik buatan anak negeri.
Terutama mungkin buat merchant ataupun pedagang makanan di warteg.
Dari situlah mulai populer dan pelanggan setianya terbentuk.
Mungkin kan karena selama ini orang mengiranya gangguan pernafasan, gangguan penciuman, nggak ada hubungannya sebenarnya sama syaraf.
Kita akan berusaha agar ini bisa mendatangkan investasi sehingga ada capital inflow untuk.
Nama Darmaloka sendiri berasal dari kata Darul Mai yang berarti Nagara Cai atau negara air.
Dari relawan Projo punya.
Maka ketika kita bicara tadi angkanya 11,49 itu kan berdampak.
Salah satu warga yang terkena dampak dari gempa bumi yang terjadi di Sumedang ialah Eli Dahlia.
Itu. Across Australia, but in particular New South Wales, more than 300 child restraint.
Dalam hal ini, Teten berkaca dari India dan Amerika Serikat yang berani melarang operasional TikTok. Menurut saya ini kalau kita
Yang legendaris karena sudah ada sejak tahun 1996. Es Podeng Legend namanya, lokasinya berada
Atau berapa persen ya, kita juga terpaksa menaikkan lagi.
Itu di mana tempat-tempat pusat untuk sarang-sarang tikus yang ada kotoran-kotoran tikus, itu sering kali ada bakteria.
Dan siap untuk dipasarkan.
Iya, ini sebetulnya kita udah bawa masalah ini cukup lama ya dari tahun kemarin.
Yang kedua, kalau udah di tempat tinggi tapi masih nggak selamat, minimal knalpotnya disumpel dulu.
Ya, tapi juga harus dilihat anak presiden kalau nggak punya.
Sehingga akhirnya dies down gitu ya, menurun.
Dari data itu 46,23% berusia 10 hingga 14 tahun.
Dan profil menterinya berasal dari murni partai politik atau profesional murni.
Tapi memang lebih banyak pada pasien-pasien dengan comorbid ataupun yang minum obat-obatan penekan sistem imun ya.
Jadi saya rasa tidak, apa namanya, saya sependapat dengan ini.
Untuk terus menyelidiki faktor penyebab gagal ginjal, mulai dari sumber maupun potensi penyebab lainnya.
Just ending homelessness.
Saya nggak tahu PKPU juga kurang bunyi ini.
Before it flows into the ocean.
Ya itu ya sama saja Menteri Keuangan kosong gitu ya, tidak ada yang menggantikan sama sekali.
Kendaraan bapaknya sudah teridentifikasi ya.
Jadi sebenarnya pembeli sendiri juga tidak tahu total harusnya itu berapa yang dibayarkan setelah dikenakan oleh pajak dan juga bea cukai.
Today's State of the Climate Report is a dismal litany of humanity's failure to tackle.
Buat barang-barang yang tidak terpakai, jadi bisa dimanfaatkan.
Untuk makanan panas seperti daging, pilih bunga yang tebal.
Seperti memberikan ruangan khusus bagi anak kami untuk kemudian bisa fokus belajar.
Nanti ada tahap keduanya.
Jadi menurut saya adalah triknya adalah kita mengambil sesuatu jalan tengah yang kita bisa ambil baiknya aja.
Dengan cara membangun rumah sesuai selera kaum milenial.
PT Bio Farma sedang menyiapkan produk PCR kumur bernama BioSaliva untuk mendeteksi COVID-19.
Pak, terakhir singkat saja harapan Bapak seperti apa?
Ataupun yang belum terpakai tapi tidak mau dipakai.
Selama dirawat, sang istri sempat menghubungi Panca.
Maksudnya dibandingkan orang-orang lain yang memang waktu persiapannya jauh lebih banyak ya.
Kita lihat retail sales index juga di atas 1.
Dari 9 wali atau wali songo yang menyebarkan agama Islam di tanah Jawa di abad ke-15 hingga ke-16.
Pendengar, meskipun Australia merupakan salah satu negara dengan tingkat penggunaan kursi pengaman mobil anak tertinggi di dunia.
Nah, kegiatan halal bihalal juga seperti itu.
Yang salah satu dipengaruhinya adalah dari kepadatan bangunan, jumlah penduduk, itu sangat-sangat dominan.
Menurut KPAI sendiri, apakah ini jika sekolah tatap muka ini digelar itu apakah sudah ideal nih 25%
Pendahuluan dengan menggaleng dukungan dari teman-teman di PKB.
Berarti Bapak sendiri sudah melihat ini akan menjadi beban ya Pak terhadap merchant warteg ke depannya.
Dan ada mungkin sisanya sekitar 5.000 itu WNI membeli secara mandiri.
Rencananya pengurus sekolah akan melakukan upaya pengajuan kepada Dinas Pendidikan Kabupaten Bogor terkait tuntutan warga sekitar sekolah.
Salah satunya yang mungkin sudah sering kali kita dengar di masyarakat yaitu istilah bronkopneumonia atau radang di paru-paru karena kuman.
Ada resiko inflasi yang lebih tinggi di sektor energi dan juga pangan.
Warga Jakarta harus mencetak ulang kartu tanda penduduk elektronik setelah status Jakarta berubah dari daerah khusus ibu kota DKI Jakarta menjadi daerah khusus Jakarta atau DKJ.
Jika nanti ada pengganti, apakah Anda melihat potensi perubahan yang signifikan?
Ini yang akan kita tunggu hasilnya dalam mungkin paling lama satu minggu ke depan.
Itu akan menjadi dasar yang setiap saat bisa di-report langsung ke kelurahan.
Ini semua produk sudah kita lakukan pengetesan dengan akurasi yang di atas 99% keakurasinya.
Menjadi sebuah penggerak yang sangat penting.
Nah, ini yang terjadi ketika terjadi sell off tadi, US dollar menguat.
Baik, Bang Silvester, terima kasih ya konfirmasinya Mbak Lulut belum mendengar soal deklarasi PKB ke Prabowo.
Sekaligus kita juga ingin mengaudit sebenarnya pada ranah mana yang ingin diangketkan itu.
Gardening. So we have volunteer sessions every week on a different plot of ours.
Demikianlah laporan yang disusun oleh.
Ini contoh kemarin pada waktu apa namanya ada penindakan-penindakan yang dilakukan pada saat apa namanya.
Dan saya kira itu dibuat lebih ringkas dan kemudian lebih apa namanya well educated.
Jadi di wilayah peredaran pun itu sebetulnya sudah bisa ditegakkan.
Kemudian sanksi, ya, kemudian juga literasi dan edukasi konsumen.
Kebutuhan manusia itu primernya adalah rumah tapak sebenarnya.
Sedangkan pencegahan sensitif itu berkaitan dengan faktor-faktor yang ada di lingkungan daerah setempat.
Tapi kalau tiba-tiba, oh ya nggak sengaja gitu ya, namanya juga orang lagi jalan.
Jadi sehingga kita tidak bisa menjudge bahwa sebuah produk skincare Korea sebenarnya didesain untuk orang Korea saja.
Maka yang akan menggantikan hanya sebagai PLT, Menteri Keuangan gitu ya, atau pejabat sementara.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia menimbang dan seterusnya.
Basically, I just feel defeated against the world and
Beredar cerita di masyarakat, kalimat syahadat menjadi tiket masuk pertunjukan wayang Sunan Kalijaga. Pun saged nderek dedonga sumangga enggal kundur wonten negara Ngamarta.
Dampak El Nino yang masih berlangsung hingga
Nanti kalau kita sudah besar kita bisa menggantikan penerus Kementerian Keuangan.
Dengan situasi pandemi yang saya kira masing-masing daerah sangat beragam.
Melihat tingginya kebutuhan pangan di masyarakat.
Kena banjir, yang pertama matiin mesin.
Pak Jokowi akan memimpin sebuah partai.
Bisa mulai bergerak turun lebih banyak.
Kanker ovarium juga menempati urutan ketiga kasus kanker terbanyak pada perempuan setelah payudara dan leher rahim.
Tapi kan peredarannya itu tidak ada peraturannya.
Jangan dibilang karena dia lemah maka pelampiasan ke anak.
Semua saya anggap sama, semua case sama.
Tapi dinaikin lagi sekarang ya, Bu ya?
Artinya karena terjadi banjir kemudian keratonnya pindah ke Prawoto yang sekarang.
Ini kami garis bawahi under invoicing.
Kalau kemudian nanti faktanya.
Apa yang dia sukai bagi komunitasnya.
Karena kita kan menggunakan jasa perusahaan jasa.
Demikian dijelaskan oleh Dr. Parsons.
Uniknya, dua kuliner tradisional ini ada di dalam dan sekitar pasar tradisional.
Dan anak ini adalah anak yang Allah ciptakan sangat sempurna.
Untuk menyewa jasa detektif ini, klien tak perlu bertatap muka langsung.
Atau ya sudah begini saja, diterima saja bahwa sudah end?
Ya, jadi kita sudah melakukan pengawasan ya di beberapa provinsi, DKI Jakarta, Jabar, Banten, Jateng, Jatim, Kepri, dan Kalimantan Barat ya.
Karena suhu yang dingin itu akan mengakibatkan vasokonstriksi di daerah yang dilalui.

Diplomasi dan juga negosiasi.
Sehingga kemudian konsumen cukup impulsif begitu untuk dengan sekedar memencet tombol di gadgetnya mereka sudah bisa belanja banyak begitu ya.
Kesemutan ini muncul secara tiba-tiba yang disertai gejala lain.
WNA dengan visa wisata belum diizinkan masuk Indonesia.
And they're always evolving.
Mereka kerap itu pun digunakan.
Beban di Pulau Jawa juga terlalu sangat berat sekali.
Kayak menurut kamu cowok eh cewek yang cantik tuh apa sih?
Oke, Mas, mungkin ini.
Dan Puan Maharani mesra di KTT.
Dan mencapai puncaknya sekitar pukul 11 siang.
Nah, ini menurut saya justru menjadi momentum bagi DPR untuk melakukan fungsi pengawasan agar tidak terjadi preseden yang berulang di kemudian hari.
Jadi memang penerimaan pajak kita semakin lemah.
Manajemen Big Hit mengumumkan grup musik BTS akan mengikuti wajib militer alias Wamil dimulai dari anggota tertua mereka, Jin.
Kalau mau berbuat untuk rakyat, banyak sekali jenjangnya.
Ini menyebabkan ada masalah pada sektor properti di Tiongkok sendiri.
Kedengarannya enak kan cuma menggiring, tapi karena luas sampai ujung berhektar-hektar, itu yang bikin PR.
Berkomunikasi untuk memastikan penyaluran dan pemerataan beras-beras SPAP.
Single person, 0.6 of a percent.
Real Estate Indonesia REI mengakui 15% penjualan properti nasional di 2020.
Sehingga sebenarnya kami tampilkan terus data tiap hari.
Iya, salam sehat. Terima kasih.
Benar-benar memutuskan untuk resign dari Kabinet Indonesia Maju.
Salah satu alasannya adalah karena harganya yang murah.
Apakah akan terus saja kita melihat di sekitar kita tetap ada apa namanya ya?
Not simply low rainfall; if it was.
Salah satu yang menjadi sorotan yakni sumber pendanaan yang berasal dari iuran pariwisata.
Lakukan adalah kesiapan kita juga sebenarnya.
Ini adalah video terakhir kita.
Ratusan juta petani tambak.
australia adalah negara yang besar yang menyebabkan cuaca ekstrim yang dialami di australia
Kulon Progo itu kita sebut biasanya wilayah selatan.
Ibu dari keempat anak yang meninggal tersebut mengaku menjadi korban kekerasan.
Di kecamatan sebelah, Krejengan di Desa Gebang,
Jadi seluruh negara, hampir seluruh negara Eropa memberikan subsidi insentif otomotif.
pertama bahwa pada dasarnya pedagang itu kalau dalam posisi usahanya bagus tentunya kita akan memberikan
Kapal telah merapat di dermaga Kolin Lamil, Jakarta pada Kamis.
Selain menjalankan aktivitas keagamaan, Yayasan Masjid Al-Makmur selaku pengelola masjid.
Jadi ini menunjukkan kita sih sudah resilient terhadap berbagai hal.
Kalau kita biasanya epidemiolog dengan data ketika swab diambil.
Dan musim cuaca di Australia berbeda-beda di berbagai wilayah di negara ini.
Kalau hujan, bisa sampai 2 jam atau bahkan lebih.
Kalau yang sederhana kan setengah atau 50.
Kemudian berimigrasi ke Australia pada usia 19 tahun mengatakan.
Oh, harapan ya kalau mau dibuat jalan Mas Gibran ya monggo.
Tapi tadi jangan lupa perhatikan kondisi kulit atau kondisi wajah supaya sesuai dan hasilnya bisa maksimal.
Lembaga Survei Indonesia atau LSI ini melakukan riset pada 3 hingga 5 Desember 2022.
Pada tahun ini, di Jawa Timur, kegiatan dilakukan di 9 kabupaten kota.
Selain untuk dijual kembali oleh anaknya, kue kering juga untuk dinikmati bersama keluarga di rumah.
Bahwa saya minta yang terbaik buat anak saya.
Di salah satu sudut kota Bandung, ada satu kampung yang menamakan diri sebagai Kampung Kaligrafi.
Dan menghantam wilayah tersebut dengan serangan udara.
Kebijakan pemerintah melarang distribusi sementara obat sirop.
Kalau kebelet dia bisa menelan, minum, dan lain-lain.
Menjadi kunci seorang Aryo Anindito untuk mewujudkan impiannya menjadi komikus kaliber dunia.
Untuk memprioritaskan keselamatan anak-anak kita.
Sebagai presiden organisasi internasional.
Untuk membuktikan bahwa Garuda Muda layak untuk diperhitungkan oleh negara-negara besar sepak bola di dunia.
Jadi sebenarnya tidak terlalu sulit ya untuk apa namanya menindak ya, ini karena semuanya ini sudah terlihat jelas kok.
Dan nanti mungkin kami pikir bahwa kami akan sampaikan nanti di pembuktian.
Tentu ini harapannya bisa memberikan multiplier effect terhadap industri-industri ataupun produksi dalam negeri.
Selamat malam, Mas Iqbal.
Jadi ini melonjak luar biasa, tapi tahun depan saya kira nggak akan setinggi tahun ini.
Jadi your definition of beauty itu pribadi masing-masing.
Yang kalau kita lihat dari total devisa yang dihasilkan oleh pariwisata ini masih dibilang sangat kecil dibandingkan dengan miliaran dolar yang telah dihasilkan oleh sektor pariwisata.
Kami menunggu beberapa saat hingga ikan bandeng tidak terlampau agresif.
Jadi kita tetap monitor dan ini baru levelnya adalah kewaspadaan.
Memang ini adalah formasi yang kedua sebenarnya.
To the state agencies too. So please.
Sehingga kami memang mempertanyakan proses demokratisasi yang ada.
Membuat anak menjadi korban.
Belasan juta, puluhan juta.
Bambang menambahkan Kemenpan RB yang memiliki data para ASN yang akan pindah ke ibu kota yang baru sesuai kebutuhan.
Nah, kalau dalam apa yang sampai arah presiden ini kan semuanya merata saya lihat gitu ya.
Saat-saat ekonomi masih sangat berat, ini harus kita dengarkan aspirasi dari masyarakat.
Nah, guys. Jadi di bawah saya yang saya injek nih kurang lebih sedengkul saya.
Memanjatkan doa kepada Yang Kuasa untuk para leluhur yang telah pergi.
Them being moved to be forward facing with a multi-point harness system. So even at those first 6, 9, 12, 15 months of age,
Dan menyelidiki tuntas kasus pembunuhan.
Tapi kalau untuk pos-pos kementerian sudah diatur begitu, sudah dibagi-bagi ya.
Ya, sampai saat ini yang saya dengar memang kemarin sejumlah 300 orang lebih sudah keluar dari jalur Gaza.
Walau begitu, anggota lainnya tetap akan melanjutkan aktivitas masing-masing selama Jin mengikuti wamil.
Too strong. Oh, so it depends on the Not like herbs, they're quite mild. Yeah.
Jadi caranya gimana ya tadi pemerintah kalau ada penerimaan kita kembalikan ke rakyat.
Dengan pusat itu lebih banyak Jawa Tengah.
Perhatikan pula nilai atau peringkat ulasan suatu tempat.
Ya, satu karena ini warnanya hijau, kuning, jadi saya pilih pakai dahlia.
pertama bahwa pada dasarnya pedagang itu kalau dalam posisi usahanya bagus tentunya kita akan memberikan
Lebih cepat menurunkan tingkat suku bunga mereka gitu ya untuk mengupus ekonomi naik.
Dalam membuat mural kaligrafi, penulisan ayat Al-Quran harus benar dan sesuai kaidah.
Untuk pertama kali TH Bandung.
Mungkin Mas Yuda experience ke sana, nanti kita lihat.
Direskrimum Polda Jawa Barat kini mempertimbangkan MR sebagai justice kolaborator.
Akar yang begitu kuat yang memang betul.
Ada fenomena unik, populasi ikan di Telaga Ranjeng sempat didominasi lele.
Itu Mas Yuda yang kami harapkan.
Packaging. We know that soft plastics, food and beverage packaging make up
Dalam konteks Mahkamah Konstitusi akan menjalankan.
Dalam pasar jual beli barang bekas secara daring.
Baik, Pak Irwan, ini berbicara soal tadi apa yang sudah disampaikan oleh Pak Irwan.
Bisa dilakukan dengan tata kelola yang baik.
Tetapi tetap protokol kesehatan itu adalah yang penting.
Tapanuli Utara, Karo, dan Simalungun.
Ajaran-ajaran agama Islam diselipkannya dalam setiap cerita wayang yang ia lakoni.
Kami harus dukung dengan keniscayaan teknologi informasi.
Terus kalau misalnya alternatif kedua tidak ya, beban itu ya istilahnya bisa meringankan lah.

Kayak cukup, kayak aku sekarang less is more.
Jadi kemungkinan orang hutan yang ada di hutan itu bergerak ke arah perusahaan untuk mencari.
Sesditjen Kesehatan Masyarakat Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Sedangkan kasus bisnis rampung dalam kurun sebulan.
Seperti mantan TNI dan Polri, advokat, aktivis, pekerja NGO, dan jurnalis.
Tapi ya itu menunggu verifikasi karena ada beberapa yang kemungkinan perbedaan penilaian antara dinilai di sini dengan di kementerian.
Yang dapat dilakukan saat mengalami kesemutan.
It presents with a typical influenza-like illness.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Usahakan bilang jangan sampai tertukar gitu.
Kita telusuri pelaku utamanya dan kita jerat dengan peraturan yang maksimal kalau perlu gitu ya.
Mengatakan bahwa langkah-langkah tersebut adalah hal yang bagus.
Dan juga barbecue yang menggugah selera.
Sehingga persepsi tersebut harus kita samakan.
Misalnya dia malah filler bawah mata supaya matanya jendol.
Jangan-jangan memang kue kekuasaan ini sangat menggiurkan.
Semua yang ada di Saksi Bisu ini, rumah kontrakan ini.
Kemudian setiap buah dipukul dengan kayu hingga pipih.
Sementara makam Sultan Trenggono berada di dalam cungkup bagian belakang kompleks makam.
Jangan kaget kalau tiba-tiba Anda diberhentikan petugas seperti ini.
Meski masih terkantuk-kantuk, namun anak-anak SD Negeri Bojongleles, Banten ini bersemangat untuk hari pertama mereka sekolah.
Tapi mungkin nanti kalau misalnya saya join Clubhouse, satu-satunya atau pertama yang saya ikuti kalau Mas Yoris ngomong ya.
Tapi tahun ini tanpa pelarangan dan tanpa pembatasan.
Mereka terpaksa mengangkut keluarga keluarga mereka untuk segera dimakamkan.
Dan ini menurut saya justru mengerikan karena kita akan menuju kepada pelemahan demokrasi yang sangat serius.
Karena di dalam sistem itu tidak ada yang namanya katakanlah diskresi, Mbak.
Termasuk juga misalnya untuk Pak Prabowo.
Jumlah beras yang dimasukkan sedikitnya sepertiga dari cangkang ketupat.
Guna mengatasi kurangnya pasokan listrik, seorang pengungsi asal Palestina.
Akibat kekurangan bahan bakar.
Anda bisa membeli 1 kilogram, 1/4 kilogram, atau setoples juga bisa.
Apakah sudah ada CCTV-nya, ada bukti-bukti lain yang sebenarnya.
Namun Tasmania belum mengambil tindakan apa pun selain tas belanja sekali pakai.
Tetapi untuk Indonesia sebenarnya.
Nah, yang terjadi pada saat ini hepatitis akut ini berkembang makin menjadi berat dalam waktu yang singkat.
Dalam politik, kawan bisa menjadi lawan dan lawan bisa menjadi kawan.
Terhadap sengketa hasil pilpres ini, Bu?
Pictograms where possible so that people can pick up pretty quickly what's allowed and not allowed. Sammy Dobinson.
Yang kita bangun ini berakhir pada Oktober 2024 ini bisa berjalan dengan baik.
Mudah untuk membelanjakan sesuatu kalau memang tidak perlu dibelanjakan begitu.
Dari keterisian kelas?
Tentang kenaikan pangkat dalam golongan perwira tinggi TNI.
Di mana kemarin misalnya Korea Selatan juga datang dengan rekor.
Kalau nanti diudek-udek sama si.
Ternyata cukup efektif menjaring para pelanggar lalu lintas.
Sunan Kalijaga beserta istrinya Dewi Arafa Retno.
Itu adalah data kombinasi itu dulu.
Kalau tadi sebelumnya kita membahas di Bangkalan begitu, ada rekan kita yang di sana melaporkan bahwa di sana memang wah cukup tinggi sekali.
Is associated with a 30% rise in heart.
Kalau kami di Semarang ini adalah kasus pertama dan menurut teman-teman dari Animal Shelter Indonesia.
Baik, Pak Suparji, melihat hasil otopsi yang diumumkan pada siang ini,
Dan yang tadinya tidak sadar mulai sadar kembali.
Cahaya di tengah kegelapan resesi global begitu, Pak.
Itu kan tergantung yang memang mempengaruhi itu minimnya data.
Tidak punya kemampuan sama sekali.
Karena SBN kita itu masih sangat menarik dibandingkan banyak negara lain.
Konsekuensinya harus siap-siap.
Tapi Partai Demokrat bekerja penuh.
Maskernya mungkin jangan longgar, kemudian melakukan tes lebih cepat sehingga resiko penularan ke orang lain lebih rendah seperti itu ya.
Namun yang menarik adalah kenaikan upah bulan lalu tidak sebesar yang diharapkan.
With her young children is approaching a homeless.
peraturan yang diperlukan adalah pemeriksaan atau penggunaan
Jadi kalau waktu aku karena nggak invasif sih, aku nggak terlalu merasa ada language barrier.
Bahwa yang bersangkutan dimintai tolong oleh saudara PD untuk membelikan 4 botol minuman isotonik.
And that's probably the best evidence of that.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Pihak keluarga sendiri masih menunggu kabar resmi dari tim Basarnas terkait nasib para awak pesawat.

Yang sedang memantau situasi jalanan ibu kota.
Dalam hari ini siapa di antara dua pemain ini yang punya kondisi fisik bagus dan mental bagus.
And property. You can reduce the impact of severe.
Ke nelayan juga bukan barang yang bisa di membalik sebelah tangan, Mas Yuda. Gitu.
Serta H untuk hand and foot edema atau pembengkakan pada ruas tangan dan kaki.
Jadi kalau dalam ilmu
Kita akan tanya dua narasumber saya hari ini, ada Dr. Arini dan juga Tiffany.
Dan Z yang diduga menerima 27 miliar rupiah ini.
Kalau convenient itu nggak terpengaruh Ramadan atau nggak Ramadan.
Karena apa? Karena walaupun vaksin itu sudah cukup banyak di wilayah, tetapi vaksin itu tidak bisa serta-merta membuat kita tidak terinfeksi.
Tetapi berapapun angkanya, walaupun rendah, tentu melindungi mereka merupakan salah satu tujuan kita.
Saya udah akan ketemu dengan mereka.
Lalu, destinasi wisata apa saja yang menjadi tren di tahun 2020?
Keanekaragaman Hayati Dunia.
Begitu akan minus 7,02%.
Disahkan oleh DPR.
Selanjutnya Presiden meminta Kementerian Kesehatan.
Supaya pelanggan jangan pindahlah ke tempat orang lain gitu.
Belajar kita lihat dari artnya Bali misalnya.
Saat ini mungkin tim dari tim Satgas itu sudah melakukan.
Pendengar, Australia adalah benua terkering yang dihuni dengan variasi curah hujan, suhu, dan pola cuaca yang cukup besar di berbagai zona iklim dari tahun ke tahun.
Pengunjung wajib mengisi Singapore Arrival Card atau SGAC.
Nah, insentif ini diberikan kepada konsumen. Hampir semua negara memberikan itu.
Jadi intensi kita untuk mudik yang sangat besar itu akan mempengaruhi belanja kita.

Ada sekitar 10 makam di dalam.
Biro Statistik Australia telah melacak rasio tabungan rata-rata sejak akhir tahun 1950-an.
Ada inflasi inti dan inflasi US.
Pressure ada di situ sih sebenarnya, karena Star Wars fandom itu galaknya minta ampun gitu.
Warga yang mau adopsi bisa menghubungi dengan Pak Novi.
Terima kasih Ibu Siti Nadia Tarmizi.
Atau menularnya menjadi lebih rendah.
Recovery dengan sport massage ini juga bisa dilakukan sendiri.
Kita sadar bahwa memang amnesti kita katakanlah pada waktu yang periode jilid pertama itu luar biasa besar.

Jadi contohnya target-target organ tertentu, contohnya kalau untuk pada saat musim banjir gini yang harus kita hati-hati.
Data sebenarnya bisa lebih dari angka ini karena laporan ini hanya berasal dari 15 kota.
Diperkirakan ada 70-an% dari pengembang di sana mengalami kesulitan keuangan.
Itu ya, saya kira kalau pemerintah menjalankan dengan fungsinya ya saya kira harusnya ini tidak terjadi.
Tarif MPN-nya berapa, kemudian juga biaya masuknya berapa, kemudian juga PPH dan juga PPN-nya berapa.
Ketupat yang tadi sudah kita tunggu selama 4 jam.
Australia adalah rumah bagi sekitar 10%
Ia pun berani membuka Healthy Go pada tahun 2019.
Makanya bagi teman-teman semuanya mesti harus bijak.
Membantu memperkuat tren tersebut.
Produk-produk kecantikan Korea yang akhirnya direplikasi dengan tim atau produk lokal ini.
Antrian pengunjung ini terjadi di salah satu toko swalayan di Kota Serang, Banten, Minggu pagi.
Kita akan jaga kehormatan, soliditas.
Habis memegang suatu biasanya kemudian memegang makanan atau lainnya.
Syawal serta Hari Raya Idul Adha dapat menjadi kesempatan bagi peziarah umum.
Saat dipanen, bunga digunting di bagian batang.
Lebih apa namanya praktis bisa digunakan dan dipahami oleh masyarakat.
Untuk memastikan apakah kehamilannya aman gitu ya.
Berdasarkan hasil dari penyidikan polisi kepada saudari PD ini, apa yang dilakukan oleh dia selama beberapa hari itu?
Saya kira sekolah harus dilakukan seperti itu gitu ya.
Jadi nggak selalu negatif ya? Nggak selalu harus dilihat negatif.
Hello. Wow, you bring some very nice edible flowers. Thank you, thank you.
Sebelumnya di gelombang pertama ada 300 peserta divaksinasi.
Kita tidak dapat memprediksi dengan tepat.
Para pengunjuk rasa pro-Palestina di Sydney merencanakan aksi unjuk rasa di akhir pekan ini.
Tidak seperti agensi lain yang umumnya hanya bergelut di bidang penyelidikan urusan private.
Kami tidak bisa menerima uang begitu saja kemudian kami kait-kaitkan dengan peristiwa pidana.
Meskipun COVID adalah katalis utama.
Fasilitas yang berteknologi canggih adalah tempat sampah dengan sistem tanpa sentuh atau touchless.
Nah, tentunya ini juga mempengaruhi cara berdandannya, terus pemakaian skincare-nya, dan lain-lain.
Tetapi alhamdulillah izin Allah, kerana dengan bantuan daripada Kanjeng Sultan Sri Demak dan juga guru utama kami.
Narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Atau uang yang sama sekali tidak ada kaitannya.
Dari para relawan Kementerian Keuangan pada Senin.
Pola pembentukan Indonesia Quality Tourism Fund ini.
Tiap kali belanja kue kering bersama dengan snack.
That make it easier for workers to get wages.
Udah jadi warteg udah pas rame gini warteg nggak ada.
Tidak mudah. Nah, Pak Prabowo adalah orang yang
Bahwa minatnya tuh tinggi sekali.
Keuangan, perdagangan, sosial media, waduh jadi satu, Pak.
Pertama tentu saja akan terjadi inflasi dan masyarakat akan menurunkan volume konsumsinya.
Itu akan sangat mudah nanti kita melakukan treatmentnya.
Bukan, itu adalah mitos cerita rakyat.
Dan itu sesuatu yang tidak baik gitu.
Saya juga tadi barusan dari kamar.
Di pesisir selatan Jawa Timur.
Untuk menghindari kontak langsung dengan masyarakat.
Doha. Selamat siang waktu Indonesia untuk Bung Akmal dan juga Pak Ali semuanya.
Lalu. Dan pada saat itu pun bisnis catering sehat ini sedang tren di Indonesia.
Di sinilah Soekarno yang juga merupakan
Sehingga mereka tinggal masuk untuk investasi.
Dan menurut saya ini agak sedikit prihatin ya kita ya.
Dan merasa bahagia bisa mendampingi Bu Khofifah.
Ada nastar, kastengel, kue coklat, kue salju, dan masih banyak lagi.
Jadi menteri seperti Bu Sri Mulyani, Bu Retno,
Tetapi secara paralel kami juga melakukan pemeriksaan apakah ada infeksi hepatitis non ABCDE pada kedua kasus ini.
Akhirnya aku coba buat mulai.
Nomor 104 TNI tahun 2000.
Akan lebih banyak peluang untuk bekerja.
Jadi ya udah, kenapa nggak kita berusaha untuk punya kulit yang sehat juga gitu.
Memberikan potensi bagi Fed untuk tidak menaikkan suku bunga.
Baik, sama-sama siap.
Dan terakhir kemarin Mahkamah Konstitusi.
Persaingan antara daerah dan kota seperti ini berdampak baik bagi negara ini. The more we have local governments, both in the regional areas as well as the decision.
Keputusan tersebut telah membahayakan perekonomian.
Where we actually report on any undiagnosed.
Jadinya kalau secara klinis.
Hanya ada beberapa prosedur teknis yang harus dilalui dan melibatkan masyarakat dalam pelaksanaannya.
DM kemudian dibawa ke rumah sakit untuk divisum dan dirawat.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Sementara empat tersangka lain adalah istri muda Yosep, dua anak tirinya, serta satu orang kerabat Yosep berinisial MR.
Di posisi 2019 itu angkanya sekitar nggak nyampe 20 juta orang yang mudik gitu.
Pergerakan mata uang rupiah akhir-akhir ini semakin mengkhawatirkan.
Itu memang mengalami penurunan kasus yang sangat signifikan dan mengalami perbaikan indikator-indikator dalam pengendalian dengan sangat baik sekali.
Tapi kini teknologi makin maju, modus perselingkuhan pun ikut-ikutan berkembang.
Nah, ternyata terjadi oversupply masalah yang dihadapi Tiongkok itu.
Saya rasa kalau penegakan hukum itu konsisten dan ada efek jerah gitu ya.
Kalau dibandingkan dengan beberapa negara.
Neraca pembayaran kita menjadi negatif.
112. Baik, itu tadi yang harus diperhatikan oleh warga masyarakat.
Untuk memperluas program bantuan sewa swasta negara bagian itu.
Terus Mas Gibran ya tentunya.
Jadi lagi-lagi ya, soal apakah mau digabung, dipisah, kemudian ditambah.
Rinda yang duduk di bangku kelas 11 SMAN 1 Sentolo ini memang memiliki segudang prestasi sejak duduk di bangku sekolah dasar.
Ternyata ini sudah terjual sebanyak 360 ribu tiket atau 61%. Wah.
Nah, ini prosesnya tentunya ada yang memang bisa langsung diterima.
Para pejabat Palestina melaporkan bahwa setidaknya lebih dari 20.000 orang telah terbunuh.
Untuk mematuhi protokol kesehatan jika nantinya murid-murid ini sudah masuk kembali ke sekolah.
Dan kita tahu juga bahwa mayoritas dari PDAM kita itu juga tidak berfungsi dengan baik.
Yang lagi ngetren dan menurut saya sih tidak seharusnya diikuti.
Apakah memang secara geografis tidak begitu menguntungkan buat para petani?
Karena dengan kuning mungkin itu sudah merupakan stadium lanjut.
Dan inilah yang memicu pelarian modal asing. Ya.
Kalau kita berbicara mengenai social media shifting.
Oleh karena itu, kami sedang melakukan pendalaman dan mari kita tunggu hasil pendalamannya seperti apa.
Artinya bagaimana pencegahan, mitigasi, pemetaan, peningkatan surveillance dan sebagainya untuk agar ini tidak menjadi wabah, tidak makin meluas lagi ke mana-mana.
Ya, pelonggaran kebijakan Singapura terbaru ini membuat pengunjung dapat merasakan
Kita harus waspada bahwa itu penyakit sindroma Guillain-Barré.
Masjid ini dibangun oleh maestro lukis Indonesia Raden Saleh Syarif Bustaman.
Tapi situasinya kan pada saat itu mengejar sumber wajib pajak kita yang di luar negeri.
Sebelum bisa masuk ke dalam proses panen seperti ini, sebetulnya ada perjalanan yang cukup panjang.
Kalau ada ya juga yang jarang kita mandi dulu.
Dan ada banyak sekali kreativitas kebijakan yang diciptakan oleh internal Kementerian Keuangan.
tapi tidak banyak yang harus kita dapatkan untuk menambahkan harga pembelian plastik
Upaya kita untuk melakukan evaluasi.
Dan mencapai titik terpanas pada 2020.
Orang yang memiliki kebutuhan medis tertentu, masalah berat badan, atau yang ingin mulai hidup sehat, inilah yang menjadi target konsumen bisnis catering sehat.
Perharinya omset Mak Yeye bisa mencapai 25 juta rupiah.
Ada ADB, OECD, kemudian IMF.
Untuk meminimalisasi pemeriksaan dokumen secara manual.

Bahkan seperti gambaran buah stroberi.
Kemudian terbantahkan dengan fakta faktanya.
Awalnya hanya ada satu karyawan, seiring usaha makin laris, perlahan.
Sama Sinuhun Sunan Gunung Jati Cirebon, oleh Sunan Gunung Jati disuruh penyebar agama Islam Kabupaten Kuningan.
Bahkan bareng-bareng sama Sinuhun.
Orang dewasa mencari pelampiasan emosi.
Belum sih, tapi di media udah ada gitu. Banyak
Ya, salah satunya yang dievaluasi ya pemerintah gitu ya.
Tapi kita juga menyarankan untuk.
Namun seiring pandemi COVID-19 membaik,
Warna buah semangka dianggap mewakili warna bendera Palestina, yakni memiliki warna merah, hitam, putih, dan juga hijau.
Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Habib Harian.
Kalau kita ada sesuatu, kalau kita balik lagi.
Atau nggak kayak blush on di bawah mata jadi kayak lagi flu gitu kan.
Yang menjadi wali penyebar pertama Islam di Kabupaten Kuningan, Jawa Barat.
Semakin detail kita di tingkat sekolah disiapkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Mencanangkan visi misi untuk membangun daerah selatan.
Kapan uang tersebut merupakan hasil kejahatan.
Ada pantai dengan keindahannya, ada laut dengan perikanannya belum tereksploitasi dan sebagainya.
seperti mereka diincentivasi untuk melakukannya
Mungkin eventually akan tidak.
Tapi jika ada nanti penggantinya yang lain, PR-nya begitu banyak.
Yang menarik adalah sebagai provinsi yang tingkat indeks kebahagiaan warganya tinggi.
Walaupun kalau kita ketahui vaksinasi kita untuk dosis 2 masih kurang dari
Pada dasarnya orang kan juga ada yang namanya suseptibilitas individu.
Banyak di sana. Kita juga sekarang.
Hal ini menjadi kendala tersendiri bagi pemilik usaha yang dikenal dengan rasa bintang 5.
Pesawat kargo yang dipiloti oleh Kapten Penerbang Mirza beserta co-pilot Fajar dan teknisi Iswahyudi diketahui memuat sembako dan bahan bangunan.
Own ability to risk manage.
Saya agak sedikit lemot gitu, pikun atau menjadi mudah lupa.
Bersama kami di Prime News. Selamat malam, Assalamualaikum.
Sampai 75%. Mungkin setelah pandemi ini mudah-mudahan ada kenaikan terus.
Ekonomi dalam negeri juga ada beberapa indikasi adanya pelemahan.
Pak Yuswo terakhir mungkin punya tips dan trik yang bisa mungkin ditawarkan bagi konsumen.
Ya itu berdasarkan penelitian juga sih.
Nah, ini yang secara keseluruhan.
Ya bismillah aja bisa 200% kalau kita, perkiraan kita.
Dari sejak awal saya sudah mengatakan dulu bahwa hak angket itu bisa jalan bahkan bisa saja sebelum proses gugatan ke MK itu dilakukan atau setidaknya ya setelah MK itu dilakukan.
Terima kasih sekali lagi Fikri sudah berbagi cerita mengenai kami, mengenai Palestina bersama CNN Indonesia Prime News.
Tapi tadi sih kalau dilihat sebenarnya balik-baliknya tuh ke seperti zaman zaman breaker, zaman zaman orari dulu.
Untuk itu malam ini kita akan berdialog dengan epidemiolog Mas Dalina Pane.
Kemudian di zaman Pak Harto juga ada rencana juga untuk memindahkan.
Dan kita juga jadwalnya udah lumayan padat gitu.
Kukus itu satu pilihan memasak yang sehat ya, Chef.
Terutama di kalangan kampus UGM yang saat ini.
Daripada yang pernah dilakukannya dalam 4 dekade terakhir.
Bank Indonesia kembali menaikkan suku bunga acuan sebesar 50 basis poin menjadi 4,75%.
Kalau misal bicara tentang tupoksi, tugas pokok dan fungsi DPR.
Bukan ya, tapi nggak gampang.
Maksudnya dikeluhkan oleh pasien setelah COVID-nya sembuh.
Need that social connection to other people.
Tapi kenapa mereka ke co-working space?
Jadi kalau ada salmon DNA bagus nih, bisa gini gini gini. Oke, coba.
Pemerintah akan fokus berbenah pada sektor ekonomi khususnya pariwisata dan investasi.
Dimohon kembali ke tempat semula.
Berpengaruh nggak sih dok dengan kesehatan mental kita sebagai warga Indonesia terhadap definisi cantik ala Korea Selatan ini dok?
Ahli waris menjadi rombongan pertama yang masuk ke dalam cungkup.
Kalau ada yang perlu diverifikasi.
Tapi juga sekolah menengah pertama hingga sekolah menengah atas.
Silahkan dilanjutkan, Pak Roy.
Menjaga internal kebijakan pemerintah, ekonominya.
Adiknya dulu, keluarganya dulu masuk gitu.
Iuran akan dimasukkan ke dalam komponen perhitungan harga tiket pesawat.
Menteri Koperasi dan UMKM Teten Masduki mendorong agar pemerintah Indonesia mengambil langkah berani.
UMKM UMKM juga kan membeli bahan baku kainnya kan dari dalam negeri.
Menyesal sebenarnya kenapa saya masih hidup aja sih.
Saya kira tidak usah kita batasi gitu, karena ketentuannya sudah jelas.
Cuka dapat berfungsi sebagai pelunak daging ketika dimasak.
Saya dapat tips langsung nih dari Retno Intan, seorang penjual ketupat berpengalaman di Jakarta.
Sudah waktunya bagi pemerintah untuk mengambil pendekatan langsung.
Kami bahas pagi ini dengan Direktur Eksekutif Indef, Bapak Tauhid Ahmad. Selamat pagi,
Urban areas, those with gardens can keep native drought-tolerant plants to reduce watering needs and provide habitat for native animals at the same time.
Dan di bawahnya di urutan ketiga ada Anies Baswedan dengan 16.
Artinya kalau mau flawless itu nomor satu namanya acne juga pasti harus nggak ada kan.
Saya agak kaget-kaget begitu ya.
Ataukah memang harus disesuaikan dengan tadi beberapa benefit yang mungkin harus diberikan kepada para pedagang?
Ya, 83% kebutuhan kelistrikan Jawa Timur disuplai dari co-firing PLTU Paiton ini.
Keempat. Sehingga Federal Reserve itu akan
Ketemu dengan keluarga, selesai, balik lagi.
Tawaran tersebut setelah mengetahui.
Membom di daerah tersebut.
Tentu saja kami tidak berhenti di situ saja.
Nah, per 1 April 2022, pengunjung juga bebas memilih segala tiket penerbangan.
Nah, ini juga sudah mulai berbeda.
Menko Marinvest, Menteri Investasi bisa menyampaikan mengenai hal-hal yang perlu kita lakukan di tahun 2023 ini, terutama terobosan.
Nah, kalau untuk treatmentnya kebetulan aku pernah juga treatment di sana.
Awalnya supaya pembeli supaya jangan kecewa gitu.
Saya hanya himbau kepada nanti ada beberapa PT, ada 6 perusahaan.
Pengobatan sosial ini telah diadopsi ke dalam sistem kesehatan.
Namun demikian, belum bisa dipastikan kapan KRI Rajiman akan angkat jangkar menuju Gaza.
Lalu urutan ketiga Anies Baswedan dengan 17.
Uang yang mengalir dengan uang yang dikorupsi ini kan hal yang berbeda.
Saat itu, wayang menjadi hiburan yang selalu ditunggu masyarakat Demak.
Ratusan kucing dan anjing ini akan dilepas adopsi dan sisanya akan ditempatkan di shelter.
Sayurannya bisa diambilkan di kebun dan seterusnya.
Mulai dari aksesoris, pakaian, sepatu, tas, dan barang-barang lainnya.
Saya kira ini dengan waktu yang tersisa bulan Juli ini ada lebih kurang satu bulan.

Kedua, inspirasinya supaya ada aja gitu. Ya, ilmu.
Agar mengetahui aturan termasuk menerapkan protokol kesehatan ketat dengan memakai masker, mencuci tangan, serta menjaga jarak.
Maka itulah kemudian akan diperoleh sebuah kebenaran material.
Anda merasa menyesal nggak atas perbuatan yang Anda lakukan? Sangat.
Yaitu mengalaminya selama bertahun-tahun.
Really powerful change.
Untuk harga wortel dari harga normal Rp6.000 per kilogram naik hingga dua kali lipat.
Occurs, we know we have done what is safest for our children.
Itu masuk setiap tahunnya sekitar segitu.
Nah, apakah ini menjadi suatu keputusan yang tepat dilakukan mengingat bahwa ya kita tahu bersama bahwa anak-anak sampai saat ini
Pada saat menggunakan taksi, layanan persewaan.
Jadi untuk dan si representatif atau si trendsetternya itu.
Ketua DPR RI sekaligus Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani tampak kompak dan hangat bersama Presiden Jokowi pada acara Welcoming Dinner KTT World Water Forum ke-10 di Bali.
Itu ada klasifikasinya, apakah barang itu barang yang sama, kemudian diproduksi juga di dalam negeri.
Terus kemudian pada waktu Idul Fitri itu langsung drop.
Mencoba untuk bermanuver. Di satu sisi.
Kalau berdasarkan penelusuran dari pihak kepolisian, sebenarnya dari mana anjing anjing ini berasal?
Bagaimana perkembangan penyelidikan terkait kasus ini?
Adanya bantuan dari pemerintah diharapkan bisa lebih tepat sasaran sehingga bisa menekan laju inflasi sekaligus menjaga keseimbangan daya beli masyarakat.
Anak itu digunakan secara tidak.
Nah, tahun minggu kemarin ya, beberapa minggu kemarin, pasar memperkirakan ekonomi Amerika itu akan di shutdown.
Salah satunya Kanjeng Sunan Kalijaga membuat pagelaran.
Tapi antriannya, nah, konon satu orang bisa ngantri sampai 2 jam.
Tentang kenaikan pangkat dalam golongan perwira tinggi TNI.
Ini yang bikin pembeli lebih memilih membeli belanja kue kering kiloan daripada membuatnya sendiri.
Baik itu dari sisi pendapatan maupun dari sisi.
Sesuai peraturan pemerintah, WNA yang diizinkan masuk wajib memiliki visa dinas, visa diplomatik, visa tinggal terbatas, hingga izin tinggal tetap.
KLH itu Kementerian Kehutanan dan Lingkungan Hidup.
Oke, ngomong-ngomong soal Clubhouse, siapa yang tiap hari mungkin ngikutin banget diskusi-diskusi di Clubhouse ya?
Pemetaan itu memang di DKI Jakarta itu.
Sentimen dari dalam negeri datang dari data indeks keyakinan konsumer atau konsumen periode September 2023 yang akan diumumkan pada hari ini.
Untuk kembali membuka begitu sekolah-sekolah dalam kapasitas batas 25%.
Dutton mengatakan kepada Nine's Today Show bahwa ia yakin masyarakat Australia akan mengatakan tidak dalam referendum mendatang.
Kita merekomendasikan beli saham komoditas ABMM gitu ya.
Makanya ini kan nggak selalu ada kaitannya apakah ini yang kontra dan kemudian pro terhadap pasangan salah satu pihak.
Sehingga langkah kami, uang tersebut kami amankan terlebih dahulu.
Bahwa angka-angka ini adalah agregasi dari kinerja semua yang kita lakukan di DIY.
Informasi sejauh ini kami terima tiga kementerian ini harus tambah wamennya begitu, Bang Habib.
Tapi ini juga memang tren kecantikan yang ramai di klinik Korea sendiri.
Kemudian rumah makan jamnya diperpanjang, kemudian kapasitasnya juga bisa ditambah.
Apakah ada peristiwa pidana di sana atau tidak, kami belum bisa menyimpulkan.
Oh gitu. Pak Heru Budi Hartono menurut saya dia birokrat yang.
Saya kira itu adalah sesuatu yang perlu kita banggakan ya.
Betul, jadi praktis kamu aja bisa langsung buat kan?
Sufini Tanjung, Aryo Asmoro, Kuningan, Jawa Barat.
28.475.
Telah menemukan inovasi untuk melakukannya.
Nah, jika air sudah masuk, motor akan mengalami water hammer.
Di Pasar Lakessi, Kota Parepare, Sulawesi Selatan pada Minggu siang.
Presiden pertama Indonesia menjalani kuliah.
Jadi either informasi atau hiburan.
Jadi mungkin instannya ada dan tapi saya ragu sih kalau dibilang bahwa nantinya seterusnya Clubhouse hanya ada live.
Presiden Joko Widodo dan jajaran kementerian kini fokus pada peningkatan ekonomi di bidang pariwisata dan investasi.
Walaupun hak pendidikan bagian juga yang tidak terlepaskan.
Mempengaruhi karena yang mungkin yang belum dewasa merasa, oh aku tuh diterima di society kalau aku punya pacar aku disukai laki-laki yang suka Bae Suzy gitu kan.
It is important to build up a savings buffer.
Terus mereka melakukan tindakan-tindakan yang menggunakan misalnya radio.
Dan yang tak kalah penting adalah memiliki waktu tidur yang cukup.
Tindak pidana yang dilakukan oleh debitur tersebut.
Bebannya untuk meneruskan pekerjaan Ibu Sri Mulyani juga banyak.
Sebenarnya itu tidak mempengaruhi ekonomi, kemudian kehidupan sosial kita, termasuk juga pendidikan.
Kayak nggak masalah untuk nyanyi lagu Korea, kita nggak harus.
Terus kita juga kadang media nunggu-nunggu nih.
Tak hanya itu, ada juga wahana baru Snowmoto yang dikhususkan bagi anak-anak dengan berat badan maksimal 50 kg.
Tapi mesti harus hati-hati karena biasanya teman-teman lupa baliknya.
Dan kelihatannya ini sangat mempengaruhi bagaimana persepsi kecantikannya.
Karena melemahnya ekonomi negara maju.
Itu beras untuk konsumsi penjualan seperti ini.
Kepada siswa-siswa yang merupakan generasi penerus kita.
Sudah bergabung melalui sambungan virtual Pak Peter Abdullah.
Peningkatan 80% dari normal ya sebelum Ramadan.
Ia harus membangkitkan imajinasi agar bisa membuat karakter yang pas dengan dunia Star Wars.
Orang dari daerah pindah ke kota.
Toko Satu Hati di Pasar Jatinegara, Jakarta Timur ini menyajikan kue kering dengan harga terjangkau.
Dan bahkan bisa berimbas kepada bunga yang semakin mahal.
Jadi keterlibatan COVID ke saraf ini memang nyata ya di depan mata kita gitu.
Menurut agama Kristen Protestan.
Cara ini dilakukan agar siswa tidak jajan sembarangan.
Kita menunggu mungkin dari Australia akan masuk 16 lagi.
Tapi menghadap ke arah kiblat dia miring gitu.
Agar tahun terakhir dari Pak Jokowi ini program-program yang memang harus selesai.
Heart disease and a 30% rise in strokes and an overall increase in.
Komisi 1, Komisi 3 juga diam saja.
Kalau sekarang karena masif gitu ya, barang-barang yang datang pun branded.
23 Desember yang lalu kita juga dapatkan informasi bahwa akan lewat ke wilayah Jawa Tengah.
Target kita 1810 sampai 1875.
Mati ini udah berasa mesin mati, udah langsung matiin kontak off-nya.
Selain itu, Presiden Joko Widodo juga memberikan 4 arahan yang disampaikan kepada jajarannya. Saya mendapatkan laporan bahwa kasus ini diduga
Maka ikan-ikan tersebut akan mendekat dan berebut makanan.
Menurut dosen ekonomi Universitas Airlangga, kenaikan harga BBM pastinya berdampak pada berbagai sektor, salah satunya harga kebutuhan pokok. Perjanjian kita Kerangka. Dan Kan.
Baik Gini maupun rasionya akibat ketimpangan di kemiskinan tadi.
Walaupun fundamental kita relatif baik.
Adalah pelopor dalam transisi ini.
Oke, supaya lembab kembali gitu ya.
Pemudik tiba dengan 4 kapal di Pelabuhan Tanjung Mas, Semarang, Senin siang.
Dengan melalui Bandara Internasional Juanda.
Dan dari awal diskusi kita di internal PKB juga.
Pendekatan spesifik berkaitan dengan tadi pemberian makanan tambahan pada anak-anak.
Di daerah Blue Mountains, 90 menit dari Sydney.
Gitu ya. Karena ini tadi saya sampaikan ada satgas khusus gitu ya yang
Tapi kita tahu di luar sana juga ada orang-orang yang punya pemahaman like body dysmorphic gitu.
Anda masih mendengarkan siaran SBS Audio program Bahasa Indonesia.
Sunscreen adalah wajib setiap hari harus kita pakai ya.
Indonesia bagus pasarnya karena memang sejak tahun 2018.
Itu memunculkan tekanan terhadap nilai tukar juga. Ya.
Dari laut, darat maupun.
Bila pasien tidak memiliki gangguan pada organ-organ tersebut, maka kemoterapi aman untuk diberikan.
Kedua adalah kecocokan dengan diri sendiri.
Aku kalau misalnya mencoba-mencoba untuk dijadiin referensi, iya.
Mengevakuasi mereka di pagi hari.
Langsung enteng aja, jadi kayak gue lebih siap aja sih buat latihan berikutnya gitu.
Sebenarnya enggak ya, untuk mencari segmennya sih enggak.
Selalu merupakan pilihan yang dapat diandalkan.
Usaha untuk menekan angka stunting anak dari 21,6% di tahun 2022 menjadi 17,8% tahun 2023 cukup menantang dan tidak sederhana.
Maka kemarin 3 hari menduduki pusat.
Kenapa PKB dan PAN misalnya, atau maaf.
Kemudian bagian daripada hewan yang mati ini sudah dikirim ke Balai Besar Headquarters Yogyakarta.
Artinya, setiap harinya dibutuhkan lebih dari 400 ton sawdust.
Iya, dari data yang ada kita antara tahun 90 sampai 2000 itu Tambora itu menjadi primadona.
Yang kita tahu kan daerah tropis itu sepanjang tahun
Kalau tadi ada sejumlah pihak yang akhirnya berspekulasi.
Dengan membawa sertifikat hasil Elsimil.
Di Lembaga Survei Indonesia ada 7,1% dari responden yang tidak menjawab.
Tapi yang saya suka, walaupun dia empuk, dia nggak dibikin berlebihan.
Jadi walaupun Ibu surplus nih tahun ini, tetap nggak ditunda dulu?
Terhadap instrumen negara terkait dengan penyelenggara pemilu.
Karena lemahnya screening kesehatan calon ibu, khususnya pada calon pengantin.
Dibutuhkan juga lebih banyak infrastruktur.
Bukan dari kami sendiri, tapi dari zairin-zairin yang datang berziarah ke sini.
Berbondong-bondong ingin masuk melihat, tetapi di situ jika ingin melihat tontonan tersebut harus membayar tiket seperti itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Mungkin yang di Semarang sedikit bagus dimulai, tapi Surabaya, Makassar, Medan.
Jepang juga ikut masuk.
Di hadapan Tuhan Yang Maha Esa.
Cuman persoalannya sekarang ini kan ada semacam krisis kepercayaan gitu ya.
Sendiri mereka berada di jalur Gaza bagian utara.
Karena mungkin saat ini lagi tren kecantikan Korea.
Untuk membahasnya malam ini bergabung bersama kami melalui sambungan virtual.
Untuk dugaan sementara sih kita memang kemarin kita sempat terbangkan drone untuk mengetahui.
Tidak akan memperoleh kepercayaan atau tidak memperoleh keadilan.
Dan ingat bahwa banyak sekali kebijakan-kebijakan Ibu Sri Mulyani.
Kalau misalnya sudah pulih bagus ya, sebenarnya untuk hitung hitungan itu.
Ya, memang banyak kan dari.
Tadi saya pikir tuh bikin si ulekannya tuh lebih gampang daripada bikin cobek.
Biasanya ginjalnya tuh terganggu.
Kabar rencana kenaikan harga mie instan hingga 3 kali lipat akibat terbatasnya.
Pelaku P di sini juga ada di lokasi ini, namun saya tidak bisa menceritakan bagaimana kondisi psikologisnya ataupun kondisi psikiatrinya.
Namun jangan lupa untuk mempelajari terlebih dahulu tips dan trik dalam dunia bisnis catering makanan sehat ini agar selalu menghasilkan cuan berlimpah.
Selain itu, banyak juga yang mengalami masalah hiperpigmentasi atau yang dikenal dengan flek hitam.
Di tengah keterbatasan yang seperti Anda sampaikan tadi.
Termasuk dalamnya angka-angka agregasi di kabupaten kota.
Saya sangat salut juga kalau memang hak angket ini ditujukan agar kinerja DPR ada di mata masyarakat.
Asal pengendalian itu targeted dan sesuai dengan standar yang ada atau basic control kita sebut ya.
Dokter kemudian menganjurkan untuk melakukan pemeriksaan laboratorium tambahan, foto ronsen, dan rekam jantung.
Dan pemerintah setempat kini tengah mengupayakan berbagai cara untuk mengentaskan permasalahan yang ada.
Kalau data dari pusat yang kita kutip.
Berbagai cara telah dilakukan pemerintah untuk menangani masalah kekeringan dan dampak kemarau.
Tunjukkanlah ke seluruh dunia bahwa orang Indonesia itu juga bisa, orang Indonesia juga hebat.
Tapi kan memang belum ada tindakan yang clear dari.
Tidak hanya istri, Babin Kamtibmas juga sempat beberapa kali menghubungi Panca setelah pelaporan KDRT pada 2 Desember.
Sementara di lembaga survei Lingkaran Survei Indonesia Denny JA.
Dan pagi harinya langsung untuk disolatkan di depan kamar mayat Rumah Sakit Indonesia.
Oh iya, jangan lupa follow akun media sosial kita.
Yang diberikan oleh Bathara Narada dan Bathara Darmo.
Penyelenggara acara tersebut, kelompok Aksi Palestina.
Dan kemudian kapan apa yang BI akan lakukan.
Dan pimpinan PDIP lah.
Sekaligus menyamarkan bau amis daging.
Crack down on. They tend to only act on.
Wasit yang bertugas juga wasit Liga 1, replay operator yang bertugas juga yang the best, yang sudah terstandarisasi oleh Hawkeye dan juga FIFA.
Selalu tetap yakin gitu kan untuk bisa memenangkan pertandingan.
Tadi kan tugasnya kalau Mas bilang.
Jadi sebenarnya hal-hal seperti ini yang kita sebenarnya khawatirkan.
Sebelumnya Israel memerintahkan warga Gaza untuk mengungsi ke wilayah selatan.
Hidup bekerja di perkotaan.
Yang kalah pun pasti kepingin.
Di dalam cungkup terdapat 10 makam yang terdiri dari ayah Sunan Kalijaga,
It's all about community.
Dari organisasi Beyond Blue mengatakan.
Dan selain itu juga banyak yang nggak sadar bahwa ini ada sanksi hukumnya loh yang cukup cukup berat.
Oke, terkait dengan sektor-sektor pengeluaran yang lebih tepat, sekarang kan wacananya juga sembako yang pastinya akan langsung menyasar masyarakat ekonomi lemah juga akan dikenakan.
Ya, dan disampaikan ke publik.
Saya lebih bisa menjelaskan.
Kalau kita membaca beberapa referensi dari sejumlah analis.
Ternyata nggak cocok, malah break out.
Kementerian Luar Negeri itu digabung dengan Kementerian Perdagangan.
Yang kedua, ada kemungkinan ya itu ekses dari perebutan kekuasaan.
Karena memang posisinya mungkin otot, kekakuan ototnya itu udah posisi yang lebih dalam.
Dan ini pelopornya adalah Kanjeng Sunan Kalijaga.
Dan jam berapa waktu yang paling tepat untuk ngopi?
Dan pada dasarnya semua tren Korea ini kita ambil maunya yang bagusnya aja.
Dan yang sekarang kita acu adalah namanya skin minimalism.
Pengennya kayak Bae Suzy atau Han Soo Hee dan segala macam gitu ya.
Kalau untuk konsumsi rumah tangga paling kilo-kiloan ya Kak ya.
Nah, itu yang sebetulnya yang harus diamankan.
Sementara cabai rawit besar dari Rp55.000 naik Rp5.000 menjadi Rp60.000 per kilogram.
Karena pemasangan paving ini saya harapkan dipasang satu kali untuk sekian tahunnya lamanya.
Programs which actually also support people to purchase child restraint if they have financial constraints.
Fungsi DPR. Saya tidak berbicara yang lain. Nah, ini
Kementerian dikit kalau korupsi juga ini kan apa namanya masalah.
Warga kampung kaligrafi, terutama kalangan ibu-ibu, juga memiliki kreasi dalam bidang kuliner.
Trust menurun, pasar modal juga akan terkoreksi.
Yang statusnya sebagai driver dan kuli muat dari tersangka utama ini.
Bagaimana kemudian harus dilakukan?
Terdapat 4 bilik toilet untuk wanita dan khusus pria.
Allah, pas banget kena bola mata.
Faktor yang pertama adalah stadium kanker.
Terus juga kayak makeup makeupnya juga kan warna-warnanya lebih Korean-ish gitu.
Usai mundur dari Komisaris Utama Pertamina, Ahok turun gunung melakukan kampanye.
Dulu mungkin belum banyak invasi.
Nah, itu semuanya bisa dikerjakan, kita capai.
australia adalah negara yang besar yang menyebabkan cuaca ekstrim yang dialami di australia
Karena ada capital inflow ke sana.
Atau 87% yang mendatangi layanan spesialis tunawisma.
Ini juga tidak menunjukkan adanya indikasi.
They've opened the shops that are open already this morning.
Cerita yang tersebar di tengah warga menyebut, sejak zaman dahulu jumlah ikan dewa di Darmaloka selalu tetap, tidak pernah berkurang.
Waktu ekonominya berkembang pesat.
Sumedang memang ini sedang dikaji, tadi ada sesar ya, apakah ini dampak dari sesar Bandung atau sesar Cileunyi, Tanjung Sari.
Dari Saldi Isra dan juga dua hakim lainnya.
Artinya secara rantai delay sampai industri petrochemicalnya ini terpengaruh.
Jauh lebih rendah dibandingkan negara-negara peer kita.
Mereka kan putih, tirus kayak tadi V shape, kayak flawless, nggak ada pori-porinya.
Cucu Budi juga kerap bermain dengan anak-anak Panca di sekitar rumah kontrakan.
Konon katanya harus luangin waktu yang banyak.
That could actually be spent on affordable housing. And.
Mayat sekitar ada 6 bayi yang berusia 3 bulan atau di bawah 1 tahun.
Destinasi wisata baru yang menghadirkan.
Kita sekarang ingin masak apa sih yang bisa dibawa oleh anak-anak.
Dari setiap kilogram buah yang berhasil dikupas.
Atau punya efek positif, terutama satu adalah meningkatkan kinerja pemerintah dalam melayani masyarakat.
Apa ini menjadi alat legitimasi atau alat bargaining position?
Mewaspadai ataupun mengingatkan karena ekspor melamban.
Gaya Eropa ini adalah mengandalkan ball position terus dengan umpan-umpan diagonal. Nah,
Mulai dari tidak boleh memaksakan diri saat melakukan yoga maupun setelahnya.
Menurut Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan, social commerce akan berdampak negatif jika tidak diatur dengan jelas.
Masjid Agung Demak memiliki dua bagian, yaitu bagian utama dan serambi.
Pemerintah terus mengejarkan pembangunan IKN dari Istana Negara hingga infrastruktur publik.
Hasil otopsi yang kemudian perlu didukung.
Dan itu bisa dilakukan dengan cara tracing gitu. Saya kira.
Kemudian saham kedua Adaro juga kita rekomendasikan beli 2.600 sampai 2.800.
Bawalah motor Anda ke bengkel profesional terdekat.
Pokoknya kalau bikin sendiri kok nggak bisa ya kayak gini ya.
Ini kami minta apa namanya untuk di take down dari di take off dari apa namanya dari e-commerce gitu ya.
Prabowo Gibran, tapi belum bisa bergabung sore ini bersama Anda.
Artinya kita akan melihat bahwa Tiongkok akan tumbuh relatif stabil di.
Tapi pernah atau saat ini menjabat kepala daerah.
Gone up by about 75% since the onset of the pandemic.
Aftercare-nya karena apabila kita terbang ke sini, kemudian kita masih perlu, kadang-kadang kita masih membutuhkan perawatan lanjutan.
Bagi pasar sendiri. Sehingga kalau kita lihat di akhir tahun kemarin, di akhir minggu kemarin ya, Amerika itu bisa menguat ya pasar Amerika gitu.
Sebagai pengembalian.
Setelah final IPA Liga 1 U20, PSSI dan
Pendengar, semakin banyak warga Australia.
Yang kita rekomendasikan juga adalah Saratoga.
Karena pasti pasar juga bergejolak, Pak, dengan kondisi rupiah yang terdepresi seperti ini.
Vaksin itu mampu melindungi kita dari kondisi yang berat dan kritis.
Profesional dan dengan integritas.
Tapi kan pada akhirnya tentu semua ini akan dirembuk.
Tapi kalau sembako ini katakanlah menyangkut
Di daerah Priangan khususnya ya, secara umum di Jawa Barat.
Kalau Tiffany, tadi kata Dokter Arini kan sejak pandemi boomingnya sebetulnya.
Dan sudah bersama saya melalui sambungan virtual Beni Suwarsono.
Agak berjauhan satu sama lain. Ada usulan dipisahkan, misalnya kementerian yang mengurus soal imigrasi.
Kita fokus ke otot-otot yang memang kayak misalnya nih atlet bola.
Ingin masuk tetapi di blok apa.
Baik, ada berapa frekuensinya berapa?
Jadi kami masih berharap bahwa.
Karena kita juga mengingat Gunung Kidul salah satu kawasan wisata.
Ya, menurut pandangan kami itu sudah cukup tepat, tetapi tentu saja protokol kesehatan harus tetap diawasi.
Oke, pasien kan mungkin merasanya tuh normal-normal aja kali ya dok ya secara neurologis.
Sehingga memang banyak anak-anak kecil yang saat ini mengungsi ke Rumah Sakit Indonesia.
Ya, baik itu di Tokopedia, baik itu di social commerce, itu semua sekarang ini adalah masanya marketer itu.
Rangkuman itu disusun oleh Rania Yalob.
Fever, feeling really unwell.
Sejak saat itu para sukarelawan menanam 26 ton sayur-sayuran.
Memenuhi persyaratan atau standar level 1, level 2 sesuai dengan WHO.
Nah, ini dampaknya adalah ya alhamdulillah dibandingkan dengan tahun sebelumnya, tahun 90 sampai 2000 itu.
Dan tambahan 5% dari total kerugian klien yang dipulihkan jika kasus berhasil terpecahkan.
To get in early and address the issue.
Dan warna makanan dengan bunga.
Sebuah hasil penelitian dirilis pada tahun 2000.
Tapi misalnya kita berandai-andai ya Mas ya.
Jadi ya itu udah 3 kali rombak.
Menggeser mindset dari petani tanda kutip.
Terutama terhadap kredit bermasalah yang terindikasi adanya fraud.
Tapi saya melihat begini, ini pakai ilmu cocok logi gitu kan.
Ketersediaan air dan kejadian kekeringan berdampak pada pertanian.
Di semifinal Argentina mengalahkan runner up Piala Dunia musim lalu Korea Selatan.
Buat Mas Gibran ini adalah momen bagaimana.
Yang langsung dimasak oleh chefnya.
Baik alat makan, sajian menu, serta lingkungan warung makan.
Walaupun saya sendiri juga sedang berpikir bagaimana implementasinya di lapangan.
Jadi Satgas ini belum efektif berjalan.
Cuek dan arogan di jalan raya?
Saya di sini memang harus benar-benar punya kreativitas menu ya.
Lu end gua itu sudah end, kira-kira gitulah.
Menurut data Kemenpan RB, diprediksi akan ada 1.200 hingga 3.200 ASN yang akan pindah ke IKN pada tahap pertama di tahun 2022.
Dan faba ini jangan hanya dikatakan PLTU yang formal ya, karena batu bara itu juga banyak digunakan oleh industri loh.
Mas Ganjar. Berarti ini memang masih menjadi
Namun peraturan yang berbeda berlaku jika menyangkut taman.
Banyak. Artis-artis Korea yang cantik-cantik itu kayaknya emang standarnya kayak Bae Suzy, IU ya.
Di saat yang sama tentu tidak mudah.
Kalau dilihat tadi ataupun didengar optimismenya dari Menko Perekonomian.
Maka ada namanya data inject.
Dari sebelumnya 0,6 gitu ya.
Orang yang memang dia sangat tertarik dengan audio only atau orang yang tertarik dengan video only atau juga mix keduanya.
Nah, kemudian kalau kita melihat misalnya Inggris, itu sistemnya parlementer, itu 21 ya menterinya.
Ekor tongkol, 13 kg cabai, dan 50 kg tomat.
Iya, kembali risiko kebakaran itu akan tinggi.
Sebenarnya berusaha untuk menjadi lebih sehat dan flawless bagus banget gitu.
Kayaknya warga dunia, dan saya sebenarnya penasaran nih, mungkin kita akan ke Pak Ali terlebih dahulu ya Pak Ali.
Woro-woro jadi ada petugas pemadam kebakaran menggunakan pengeras suara.
Seharga Rp55.000.
Tapi tidak dengan layanan yang hangat dari keluarga itu juga sangat mendukung.
Terakhir, ini yang harus kita lakukan.
Karena semuanya masih dalam tahap pemeriksaan dan kita akan melihat lebih detail, lebih jelas lagi nanti mungkin pada masa persidangan dan juga hasil penyelidikan polisi.
Ya, jalan desa sepanjang 80 meter ini dipaving agar masyarakat Desa Gebang yang mayoritas petani aman membawa hasil sawahnya.
Menyebabkan rupiah kita menjadi tertekan, mengalami pelemahan yang seperti kita rasakan sekarang ini.
Next step, lakukan booking atau pemesanan akomodasi apa saja yang Anda perlukan untuk mendukung rencana perjalanan Anda.
Juga akan mengatur proses perdagangan di media sosial.
Pada 20 November hingga 3 Desember 2020.
Negative gearing, capital gains tax and Commonwealth.
Ada lebih dari 45.387 kasus DBD terjadi di Indonesia, dengan jumlah kematian mencapai 432 kasus.
Bagaimana sih cobek ini digunakan dari zaman ke zaman.
Namun kita bisa mempelajari sejarah dan belajar tentang arsitektur tradisional.
Pengambilan sumpah jabatan Kepala Staf Angkatan Darat.
Orang itu minum kopi dan juga yang bagus untuk kesehatan itu adalah setelah makan.
Tapi tak mengubah rasa utama makanan.
Sementara dari pantauan tim liputan CNN Indonesia di lapangan pada Rabu siang,
Tidak, tetapi ini memang fakta di lapangan yang kita hadapi, Mas Yuda.
Liz Ritchie mengatakan transisi ini dipicu.
Pendengar, warga Australia menyukai taman mereka dan memanfaatkannya untuk berbagai tujuan.
Akhir-akhir ini hujan sering turun dan menyebabkan banjir di beberapa titik.
Karena memang ya itulah bagian dari.
Karena teman-teman ini kan bukan hanya sekitar saja, oh ya saya nabung di bank, salah satu bank A gitu kan.
Apa yang dilakukan oleh penyidik forensik.
Sementara mie basah naik dari Rp12.000 menjadi Rp15.000 per kilogramnya.
Saya jawab boleh. Tapi kemudian nanti tim pendamping keluarga akan mendampingi.
Mengkonsumsi kopi agar lambung kita lebih terlindungi dari asamnya kopi.
Terutama terkait dengan sistem mendapatkan uangnya gitu ya, karena butuh waktu 2 hari, kemudian juga cash flow sendiri.
Selain menarik untuk berfoto di kawasan ini,
Di salah satu sudut kota Bandung, tepatnya di Kelurahan Cicaheum, Kecamatan Kiara Condong,

Astagfirullahaladzim, yang sabar segala macam.
And there's literally
Namun fondasi untuk pajak yang kuat harus mulai dibangun, harus mulai dibangun.
Terkait dengan nomor seri uang dan sebagainya, tentu saja nanti akan kami lakukan pendalaman lebih jauh ya.
Yang pertama, proses penyidikan kasus itu sendiri.
Itu dari sisi kesehatan.
Sama seperti halnya ketika wisata dibuka, mal dibuka.
Rusak, bahkan tidak utuh. Akhirnya mereka hanya dibungkus dengan kamar mayat, dengan kain kafan.
Persen populasi Indonesia itu ada di Pulau Jawa.
Kini terjadi di berbagai wilayah di dunia dan berdampak pada sejumlah besar unggas.
Sehingga tidak lagi jatuh korban.
Ya. Nah, ini yang saya kira masyarakat menahan diri untuk tetap percaya bahwasanya gejolak nilai tukar ini akan bersifat temporer.
Tapi sebelum kita panen, ada beberapa persiapan yang harus dilakukan.
Zero tolerance terhadap pelanggaran hukum, korupsi.
Ini yang juga ramai sebenarnya diperbincangkan di dunia sepak bola gitu kan ya.
Kalau kita lihat ekspor masih relatif kuat.
Menemukan properti sewaan adalah mustahil.
Daun bawang, serta bumbu pelengkap seperti minyak ikan, minyak wijen, dan saus tomat segar.
Terkait dengan di mana barang barang bekas impor ini bisa masuk ke Indonesia.
Saya pikir Mbak Puan sebagai Ketua DPR, Pak Jokowi sebagai Presiden.
Dan menurut saya yang akan diturunkan kemungkinan adalah Ramadan Sananta.
Menjadi detektif swasta memang terdengar menggiurkan dari segi pendapatan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menanggapi pernyataan Menko Polhukam Mahfud MD soal temuan transaksi mencurigakan 300 triliun rupiah di Kementerian Keuangan.
Ada kepikiran nggak abis itu ke Jakarta gitu, Mas?
Kemudian menjadi lemot, pusing, mudah lupa, dan lain sebagainya.
Upaya untuk peran aktif ya untuk mencegah kebakaran.
Kampanye Ya mengatakan bahwa suara adalah kunci untuk mengatasi kesenjangan yang signifikan di berbagai bidang seperti kesehatan dan perekonomian.
Selanjutnya dari korporasi dan bursa.
Anak yang tidak tepat di dalam mobil, di mana 2/3.
Kalau misalnya social media shifting di Indonesia, kan media shifting itu kan sebenarnya keniscayaan ya.
Households were in total spending more than their
Penggunaan lambang Majapahit merupakan penegasan Raden Fatah sebagai penerus Kerajaan Majapahit.
Jadi ini menunjukkan bahwa sebagian penyerapan tenaga kerja tadi orang diterima pada perusahaan dengan upah yang rendah.
Apakah tindakan penggeledahan itu, penggeledahan baru hari ini, Bu?
Kami tidak akan mengandai-andai.
Yang wajar dilakukan seseorang.
Transroworld sendiri berinduk sama dengan CNN Indonesia, yaitu CT Corp.
Dan juga seluruh rumah sakit yang ada di jalur Gaza.
Karena yang ditakutin kan pembuluh darah koroner yang di jantung.
Tadi saya benar mendapatkan ide-ide dari beliau bagaimana kita merawat bangsa bersama-sama.
Yang membawa lebih dari 542 ton bantuan.
Tingkat kesulitannya memang walaupun berbeda-beda.
Maksudnya mubazir karena nanti akan datang lagi.
Sementara ada tekanan ekonomi, dia nggak bisa berbuat banyak.
Dari BPOM CNN Indonesia Newscast.
Mungkin tidak memenuhi persyaratan keselamatan khusus.
Kemudian kita akan suplai material fly ash Batemas ini, karena fly ash Batemas ini akan mengurangi biaya produksi.
Kalau untuk yang kantor bisa dus-dusan.
Psikolog Tika Bisono juga menjelaskan membuka atau mengecek ponsel pasangan bukanlah tindakan efektif untuk mencegah aksi perselingkuhan.
Ini tips dari Sima ya, gimana nggak pakai karet.
Nah, jadi harus perhatikan produk dan terus konsistensi jalani dan terus juga mau selalu bertumbuh dan menerima masukan gitu.
Sambil berfoto dengan latar pepohonan sakura.
Apa namanya, bolong dalam sistem kita.
Keputusan Presiden ini mulai berlaku sejak saat pelantikan pejabat.
Karena nggak mungkin juga kalau kayak aku tiba-tiba mau kayak Bae Suzy gitu.
Pak Jaksa Agung dan Ibu Menteri.
Hahaha, ini nih berjalan kaki menuju kaki Gunung Angsana.
Pak Jokowi tidak diundang, saya pikir.
Jadi di bawah saya yang saya injek nih kurang lebih sedengkul saya.
Di Jakarta, sejumlah pemilik warung di kawasan Sawah Besar, Jakarta Pusat mengaku akan menaikkan harga jual yang cukup tinggi.
Tapi pertimbangan lain adalah jangan lupa juga melihat.
selama empat pekan terakhir ini sudah mencapai dua puluh triliun rupiah dan sembilan belas triliun itu di sbn
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 29 November.
Durennya gede banget. Kita coba ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Dalam rapat internal pada Senin siang kemarin yang digelar di Istana Bogor,
Nah, kalau bicara mengenai selatan, mengapa di Yogyakarta terkesan lebih lambat, Pak?
Salah satu daerah yang masih melestarikan tradisi membuat cobek adalah Kampung Garungsang.
Berlaku seperti umumnya masyarakat lain.
Tentu efeknya sangat-sangat besar sekali lagi bagi perekonomian ya.
Cuman ini akan disuguhkan pada publik yang membedakan.
Jadi apakah juga cerita Kalimosodo ini juga merupakan cerita yang dibuat oleh Sunan Kalijaga saat melakoni wayang waktu itu?
Mempengaruhi kondisi iklim lokal yang dialami.
Uang yang dikembalikan oleh pihak Maqdir Ismail, yaitu kuasa hukum dari Irwan Hermawan.
Pendengar, demikianlah tadi sebuah rangkuman.

Datang lagi gitu. Kalau sebetulnya begitu di.
Kita bahas bersama dengan pakar hukum pidana Universitas Al-Azhar Indonesia, Suparji Ahmad.
Nah, itu kategori rumah tersebut kategorinya rawan kebakaran.

Dan yakin semua bisa dilakukan.
Jadi dulu tuh aku kerja kantoran.
Dia ikan bandeng asap tanpa tulang.
Ia membantu memasak makanan menggunakan bahan-bahan makanan.
Ingat nggak dulu emak itu katanya modalnya berapa gitu, Mbak Ju?
Baik, perlu saya luruskan ini bukan Kunto Adi.
Karena iga sapi memiliki daging yang berlimpah.
Misalkan kayak yang di presto gitu loh, enggak. Dia tetap ada sensasi ketika dikunyah.
Pernah ditangkap tahun 2013 ya, menurut tokoh masyarakat yang ada ya, Pak Juri.
Mengalahkan tim-tim besar pada fase grup hingga Korea Selatan pada babak perempat final kemarin.
Karena kadang-kadang kita suka lupa kalau tidak ada yang mengingatkan.
Di tahun 2022 itu ada sekitar 158 ribu penumpang, kemungkinan di tahun ini 180 sampai 200 ribu penumpang.
Selain dashcam, ada pula perangkat tilang elektronik mobile lainnya.
Jadi antar periode itu akan menurunkan tingkat kepatuhan pajak.
Tetapi dalam keadaan darurat bisa menampung hingga 500 pasien.
Ukraina Rusia juga berpengaruh terhadap perdagangan global.
Siramnya gimana tuh, berapa lama penyiraman?
Namun bila dikonsumsi berlebih, kopi dapat memberikan efek buruk pada tubuh manusia.
Karena itu kita mengingat terbenturnya biaya kan, biaya swadaya masyarakat. Jadi dari swadaya masyarakat.
Jadi polanya kalau tadi kan selama Ramadan ya dan sebelum Lebaran.
Ini apakah kemudian tren ini masih menjadi cukup tinggi atau cukup konsumtifkah konsumen saat ini berbelanja melewati jalur e-commerce ini?
Itu 5 tahun maksimal dan denda 5 miliar gitu ya.
Kemudian bagaimana purchasing power mereka.
Maka kemudian yang menjadi pertanyaan kita memang ini cukup functional apa enggak gitu loh DPR.
tiga puluh persen plastik di dunia tersebut terbentuk di laut
Pola hidup juga harus sehat dan mengonsumsi air mineral yang cukup.
Ini angkanya menjadi ekstrim.
Menyebut kecelakaan di jalan alternatif Cibubur ini khususnya di turunan Jalan Transyogi bukan kali pertama terjadi.
Ada 4,3% responden yang tidak mau menjawab.
Banyak juga rumah sakit rumah sakit.
What's known as a bare bones budget. So at
Namun menulis kaligrafi di dinding memberikan kepuasan tersendiri.
Pernyataan Ganjar memunculkan sejumlah respons dari internal PDIP.
Nah, sebetulnya ini kita isu sudah sangat lama dan kita sudah memberikan masukan-masukan. Masukan.
Ia menyewa detektif swasta lantaran mencurigai gerak-gerik tak biasa sang istri.
20 sampai 30%.
Bagi sebagian kalangan, kopi menjadi minuman pilihan untuk menemani saat sekedar bersantai dengan teman atau kerabat.
Clearing and other intensive.
Dokter spesialis kandungan dan kebidanan sekaligus guru besar onkologi FKUI RSCM, Andriono mengatakan,
Dan itulah sulit sekali mencari penggantinya.
Apakah gratis ongkir dan terutama diskon yang besar itu.
Mungkin hanya perlu less makeup aja dan segala macam.
Dari keempat itu kurang lebih adalah.
Nggak ilmiah apa yang disampaikan Ahok, karena approval rate Pak Jokowi itu hampir tembus 80%.
Penting itu dulu pemikirannya. Jadi gimana caranya membahagiakan fans, karena saya juga fans gitu.
Terima kasih Bu Nadia, selamat malam, sehat selalu.
Saya kira itu tidak ada yang perlu diperdebatkan.
Jadi kalau soal anggaran itu yang paling penting pertama bagaimana kita meminimalisir dan mencegah terjadinya korupsi.
Pesawat itu seharusnya mendarat di Bandara Bilogai,
Kemudian kalau mau bicara mobilisasi kekuatan politik.
Facing, but allows them more growth room. So.
35 ataupun pesawat F-16 yang terus.
There are two main methods, as I understand, that are used, particularly in domestic animal.
Samuel udah pernah ngurus kabupaten.
Saya rasa itu sesuatu yang.
Lufian merogoh kocek sekitar 2 juta rupiah saat awal memulai bisnisnya.
Karena dari Pak Mardik belum ada penjelasan sama sekali.
Ini nampaknya kalau dari pihak Anda, gerilya Gerindra 02 masih belum mulus nampaknya ke PKB.
Minggu ketiga bulan Ramadan itu bisa mencapai 100-110% ya kenaikannya.
Menjadi salah satu pilihan yang tepat untuk Anda.
Jadi kita nggak cuma ngelihat maksudnya potensi bisnisnya aja.
Wih wih, dengan harga per porsi.
Anggapan bahwa minum es bisa bikin gemuk adalah mitos belaka.
Ya udah satu lagi. Satu lagi, Pak. Satu lagi, Pak.
Iya, betul. Jadi nggak pasaran juga.
Kemampuan mendeteksi yang cukup tinggi itu menjadikan produk ini alternatif golden standard tes COVID-19. Ini harganya lagi kita usul. Saya akan
Dan insting kuat untuk mendeteksi kejanggalan dalam sebuah situasi atau seseorang bak Hercule Poirot, si detektif Belgia dalam buku karya Agatha Christie.
The real solution here is building more social houses.
Dan walaupun Sunan Kalijaga sudah nggak ada.
Kini ia telah memiliki dua greenhouse untuk budidaya anggrek.
Sebulan yang lalu bahwa memang penggunaan apps digital itu dengan adanya PHK, dengan adanya era bakar duit sudah lewat, itu memang menurun.
Pemerintah federal membelanjakan lebih banyak uang untuk perumahan.
Sebetulnya, Bos, bukan hal politis saja.
Dan program makan siang gratis akan tetap direalisasikan pada tahun 2024 ini.
Ada mengurangi pemalsuan uang, terus kita juga tidak apa istilahnya menumpuk gitu ya, atau memegang uang-uang itu.
Dengan masing-masing harus kita lakukan skin test mandiri.
Rasanya dawet memang kita agak beda dengan dawet-dawet lain. Karena kita segala-galanya itu.
Ada sanksi hukum pidana maupun sanksi hukum denda.
Selamat pagi Mas Acu, apakah Anda juga mengalami pengalaman serupa atau pernah dengar?
Dari panelis itu kan bagian.
Oke, nah kalau tadi ternyata banyak orang yang ngikutin 10 step skincare sebelum tidur.
It rapidly spread across Asia and Europe and Africa, and that was thought to be as
Tingkat kematian kasus COVID-19 di Jawa Tengah cukup tinggi.
Kaitannya apa Pak dengan kasus ini?
Atau terpanjang semasa sekarang ini gitu.
Toilet ini dirancang dan memiliki desain yang berbeda dari toilet umum yang ada.
Because households had saving buffers.
Nuansa yang ada di dalam kita itu ya sudah, kita cut off aja udah gitu.
Meski ancaman berbagai penyakit seperti penyakit kulit dan diare,
Kalau kita melihat penjualan-penjualan pakaian bekas ya di Senen gitu ya, di Pasar Baru.
Suasana haru terjadi saat sejumlah keluarga korban menabur bunga di tempat kejadian kecelakaan truk tangki Pertamina.
Kalau langkah selanjutnya saya yang pasti ini saya udah selesai, udah gugatan.
Itu beralihnya ke kita.
Mungkin tadi salmon DNA, injection itu, kemudian V-shape.
Kecamatan Selesai, Kabupaten Langkat, Sumatera Utara ini.
Karena orang sehari akhirnya apa? Orang akan berupaya melakukan upaya-upaya penghindaran pajak gitu.
Hal ini telah dimasukkan dalam kebijakan kesehatan nasional.
Sampai saat ini masih dalam pemeriksaan.
Kita sudah menerima 20 vial dari Singapura.
Kita berharap bahwa para orang tua ini lebih waspada terhadap gejala-gejala pada anaknya, terutama kalau menderita mual, muntah, diare yang tidak sembuh malah mungkin bertambah berat.
Kalau katanya @sahil Yaumi, karena bisa bikin awet muda.
Adanya koordinasi kebijakan antara Bank Indonesia dengan pemerintah.
Mencegah terjadinya perkembangan virusnya pastinya kan.
Ya, seperti saya sampaikan, ini fenomena ini kan sudah pernah terjadi sebelumnya.
Dikarenakan banyak sekali bom-bom yang masih terus dilancarkan oleh pihak militer Israel.

Kalau misalnya dari Bung Akmal sendiri, gimana nih prediksi skornya, harapannya?
Artinya kuning, kemudian langsung terjadi kejang-kejang, penurunan kesadaran sehingga bayi tersebut tidak terselamatkan.
Prabowo Subianto 43,8% di urutan pertama.
Gaya Mbak Puan ini kan mirip dengan almarhum Pak Taufik yang Lebih cair, lebih luas. Terkadang bisa memecah kebekuan gitu loh.
Bersama empat anak mereka.
Harus belajar banyak hal dan tentunya ini tadi.
Jadi menurut saya sih banyak hal baik ya apabila mereka mengacu ke kulit yang baik asal dia sehat.
Juga mengurangi angka pengangguran.
Ya, apa yang ditampilkan oleh Mbak Puan dan Pak Jokowi di Bali dalam gala dinner WWF kemarin.
Yang laki-laki seperti bapaknya ganteng, putih.
Dan kita tahu pandemi itu.
Satu cobek berukuran sedang biasanya berbobot 5-7 kg.
Dicantumkan oleh PJT, perusahaan jasa titipan.
Dan juga tadi juga ada Ketua Umum Asosiasi Serat.
Projo, apakah peluang memperbaiki hubungan Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan masih diperlukan?
Di Pasar Pamanukan Subang, Jawa Barat, harga cabai terpantau mengalami peningkatan cukup signifikan pada Minggu.
Dari Surabaya, kapal ini mengangkut bantuan berupa 800 dus susu,
Kemudian juga purchasing power sendiri masyarakat utara, selatan Yogyakarta.
Kesiapan pemerintah daerah, kesiapan sekolah, kesiapan guru, kemudian kesiapan orang tua, dan jangan lupa adalah kesiapan anak itu sendiri.
Sehingga angka yang ada di pusat yang rendah itu.
Nah, namun kita bersyukur juga setiap kebijakan ini mulai dari SKB 4 Menteri, pedoman-pedoman yang dilahirkan.
Ya harus, karena alat bukti kita itu kan harus berkuantitas dan kualitas.
Nah, kalau kemudian ada sementara pihak yang mengatakan itu tidak relevan, saya kira.
Kasusnya didalami dan adakah kemungkinan bahwa
Menjadikan mimpi-mimpi Kartini sebagai perempuan yang cerdas.
Sementara itu, Organisasi Kesehatan Dunia WHO menyerukan Mesir untuk melanjutkan transfer atau bantuan penting.
Tanpa bantuan keluarga di dekatnya.
Mudah mudahan dalam waktu dekat tadi yang Bu Nadia sampaikan.
Karenanya segmen keluarga muda inilah yang saat ini banyak diincar oleh pengembang.
Oke, Mas, ini kenapa semuanya jadi mendadak Clubhouse sih? Kenapa sebegitu hitsnya si apps ini?
Catering sehat menjadi bisnis yang berbeda dari bisnis catering biasa.
Ya, Uzbekistan ini kan berbeda dengan Australia.
Jadi nggak ada yang menurut saya.
Amerika juga melarang TikTok misalnya untuk enggak, jualannya boleh.
Masih sulit, yaitu untuk menghadapi climate change atau bencana alam.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.
Karena saya jujur ini pernah mengunjungi negara Jerman dan kebetulan juga sedang musim salju di sana.
Setelah batu berbentuk lingkaran seperti mangkuk dan bagian alas cobek juga telah rata.
Hingga Senin sore, pemilik ratusan kucing dan anjing.
Ya, ini memang ada konsekuensi dari pelemahan rupiah ya.
Nah, saya kira uji coba yang dilakukan oleh pemerintah daerah dan hasil pengawasan kita itu kan hampir 80% sebetulnya sekolah sudah siap ya.
Bapak mungkin bisa menjabarkan sebenarnya anomali di balik laporan BPS itu apa, Pak?
Untuk menghimbau para pengunjung untuk mentaati prokes.
Kemudian juga pemerintah mendorong perundingan SEPA yang sudah 7 tahun ini untuk segera diselesaikan dalam waktu 6 sampai 12 bulan ke depan.
Penggunaan VAR ini atau VR di pertandingan Elite Pro Academy ini akan menjadi bahan evaluasi sebelum Championship Series Liga 1 bulan Mei mendatang yang rencananya juga akan menggunakan teknologi VAR atau VAR.
Di rumah, kita berbicara yang di rumah dulu.
Sebagai barang bukti yang diperoleh dalam proses.
Biar Mas Emil yang menjelaskan dulu, ingat gak waktu itu ada?
Hal ini membuka lebih banyak kemungkinan faba digunakan untuk pelbagai tujuan.
Kehadiran Jumantik di setiap RT sangat diperlukan agar setiap warga teredukasi untuk melakukan pembersihan sarang nyamuk secara mandiri.
Disusul dengan Anies Baswedan, ada.
Perbanyak jumlah hewan yang berhasil diselamatkan dalam proses penyelidikan.
Otak otak ikan bandeng dan ikan bandeng asap.
Risikonya ada potensi tertular.
Pihak, dari elit, dari rakyat, dari relawan.
Sore ini kita akan membahasnya dengan politisi PDI Perjuangan Deddy Sitorus, Bendahara Umum Projo Panel Barus, dan pengamat politik Paramadina Khairul Umam.
Tapi nggak bisa skin count-nya turun terlalu jauh.
Ya, jadi darah masuk ke lubang.
Aku kalau sekarang ya, aku lagi lokal.
Mempertahankan resep emak atau gimana?
Di mana ada pembelajaran jarak jauh, ada pembelajaran.
Seperti harga cabai rawit yang semula Rp48.000 per kilonya, kini naik menjadi Rp50.000.
Begitu akan langsung menyasar masyarakat kelas ekonomi lemah. Apakah hal ini dirasa perlu dilakukan?
Karena tadi sudah disebutkan di report yang sebelum ini ya.
Di satu sisi duitnya ada, di sisi lain diskonnya besar-besaran gitu.
Seperti pilihan plastik yang ada, konsumen harus membelinya saat check out.
Hingga tidak sadarkan diri.
Semakin tinggi stadium kanker, maka peluang sel-sel kanker untuk merespons terhadap kemoterapi semakin kecil.
Very low income people on JobSeeker and other Centrelink payments often come to emergency.
jadi anda perlu menunggu di lokasi lokasi itu

Jadi perilaku-perilaku orang-orang tertentu ini yang menurut kami sangat kami.
Walaupun ya selalu argumentasi dari pemerintah Indonesia dalam hal ini adalah presiden.
Kualitas kolang kaling yang berwarna putih transparan.
Ini rasanya mirip dengan otak-otak tapi jauh lebih padat dan kenyal.
Best practice yang katakanlah bagaimana penerapan protokol kesehatannya.
Untuk memahami peraturan khusus yang berlaku.
Nah, inilah yang bisa mengakibatkan kebakaran.
Lantas bagaimana cara mencegah atau menghadapi perselingkuhan dalam suatu hubungan?
Kemudian juga dengan mengganti MCB-nya tanpa seizin dari petugas PLN.
Zat ini mampu menstimulasi otak dan sistem saraf pusat untuk.
Tapi pihak kuasa hukum keluarga masih meyakini adanya kekerasan lain.
Dan beliau merasa bangga.
Karena yang Menteri Komisi 4 merasa ada kaitannya dengan kehutanan, yang Komisi 7 ya Komisi tentang Energi ada kaitannya dengan lingkungan hidup.
Nampaknya rekonsiliasi sudah jalan tapi senyap-senyap saja.
Kecuali jika minuman dingin yang kita konsumsi mengandung gula.
Ikuti saya terus di Weekend Getaway.
Suhu lautan di bumi menjadi yang terpanas dan yang paling asam tahun 2020.
Pada Ramadan tahun ini, Sandi yang merupakan generasi ketiga pengelola bisnis ini.
Dengan jumlah 37 sekolah dan ratusan orang relawan.
Ya, juga akan memompa kinerja ekonomi di wilayah sana.
Bukan hanya yang kemarin ikut mendorong berkampanye untuk Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Melalui perlintasan Rafah pada Kamis pagi.
Kini bisnis ini sudah memiliki 85 orang pegawai.

Ataupun pihak pihak yang dituduh melakukan kecurangan.
Supaya kemudian hak angket tidak berjalan di DPR.
Yang kami bicarakan dan kami komunikasikan bahwa bagaimana kelanjutan dari.
Udah nggak keluar lagi. Terus kalaupun keluar itu biasanya limited banget.
Tetap akan ada sih, maksudnya apa ya, bersanding gitu ya.
Nah lalu apakah ini sekedar untuk mengakomodir kekuatan kekuatan politik?
Sejak bergabung bersama Marvel, Aryo sudah menggambar lebih dari 30 komik yang menampilkan berbagai tokoh seperti X-Men, Deadpool, hingga Venom.
Adalah salah satu direktur dari Mama.
Faktanya iya, Demokrat tuh termasuk di terakhir ya.
Nah, ini sih yang nanti juga akhirnya kita akan melihat di Clubhouse tuh ada yang isinya informasi.
Sosialisasi bahkan di sana itu hampir seluruh RW dan RT yang ada di Kecamatan Tambora itu sudah tersosialisasi.
Tidak hanya satu atau dua potong daging iga berukuran besar yang disajikan.
Tinggal bagaimana ke depan ini penyidik fokus pada upaya pembuktian.
Terakhir, gantung ketupat di tempat terbuka untuk memastikan air dalam ketupat kering.
Karena memang ini adalah ranahnya legislasi, legislatif ya.
Ada beberapa ciri psikologis yang mudah dikenali ketika pasangan sudah mulai melakukan perselingkuhan.
Kemudian bibirnya juga merah, pecah-pecah.
Atau lebih dari 5,7 bulan import.
Sebetulnya nggak ada budget yang mesti diinin ya Mbak, cuman hampir per tahunnya paling sekitar 2-3 juta kita siapkan untuk spare ini.
Bersama Chef Gil, saya akan menyajikan edible flowers bersama asparagus putih yang sudah direbus.
Nah, tentunya dalam rangka untuk memastikan bahwa daerah kawasan padat hunian itu memiliki ketangguhan.
Jadi ya beda aja sama yang lain.
Karena kok bisa ya dia flawless, oh berarti aku lebih ke ngikutin dia tuh apa.
Selain menambah intensitas pemantauan jentik nyamuk, Erlina juga telah menggunakan sistem digital dalam melaporkan hasil pemantauannya.
Ini sebetulnya juga masih sama.
Seorang ekonom mengatakan hal ini sebagian besar disebabkan oleh keputusan kebijakan yang disengaja oleh Reserve Bank of Australia.
Harapan kita semua tidak terjadi lagi ya.
Apa namanya, FOMO menurut saya selalu diperlukan.
Mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan dan seterusnya.
Ya, hal itu merupakan salah satu cara mengantisipasi penyebaran hepatitis akut.
Perlahan jaring dirapatkan sedikit demi sedikit hingga ke tepian tambang.
BI terpaksa mempending penurunan tingkat suku bunga.
We'll be cooking some nice starter with that today.
Do need to book in those locations and events that.
Perpres nomor Sejalan dengan Teten, Kementerian Perdagangan.
Kemudian kita lihat juga bahwa ini kan salah satunya.
Untuk bisa menerapkan misi tersebut, LPEI harus terus membangun kompetensi dan tata kelola yang baik.
Nah, hal-hal seperti itu agar diwaspadai oleh seluruh warga masyarakat.
Mengapa hanya Mbak Lulu saja dan juga teman teman tertentu saja yang bergerak?
Ada pembunuhan yang tidak berencana karena dijungtokan itu.
Kan realita di lapangannya tidak bakal ketemu teorinya. Ні. Gitu.
Ya, inilah sebetulnya bagaimana kita membangun sebuah kepercayaan bernegara hukum.
Terus aku ada kehitaman di tempat-tempat, di beberapa tempat gitu.
Ia menyebabkan emosi mereka meledak.
Indikator utama di indeks pembangunan manusia.
Beberapa negara bahkan diprediksi akan mengalami resesi ekonomi dan kebangkrutan.
Dengan sistematis, mereka bekerja secara taktis, memecahkan kejanggalan berdasarkan aduan klien.
Ternyata memang waktu pertama kali sport massage ya nggak nyaman sih, sakit banget kan.
Dan perlu kita tegakkan kembali.
Terima kasih Dokter Kartika Mahani sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Seperti saat masa pandemi COVID-19 lalu, Lufian harus memutar otak untuk dapat menyiasati masa sulit itu.
Atau biasa disebut dengan titik kulminasi utama.
Sejumlah pedagang memprediksi penyesuaian harga kebutuhan pokok akan terjadi dalam beberapa hari ke depan.
Mas Emil nih, trending nih gitu kan. Iya, Ada Mas Emil Dardak, mantan wakil gubernur Oke. Iya. Jawa Timur. Terima kasih Mas sudah datang Mas. Sama-sama. Sehat ya Mas ya, tetap harus sehat ya.
Standar baku pengobatan penyakit Kawasaki adalah pemberian obat antiinflamasi untuk mengatasi aneurisma koroner atau pembengkakan jantung.
Apa yang paling Tiffany perhatikan ketika membeli skincare itu atau mungkin, oh treatmentnya seperti ini.
Mungkin kita akan mengemas tersebut mungkin lebih having fun.
Dus obat-obatan, popok bayi, dan lainnya.
Udah ngakal-ngakalin kena jidat. Tajam juga ya.
Parents should know that when their child no longer fits in that rearward facing car seat, that there may be another option for them.
Memerlukan upaya dan perubahan di tingkat lokal.
Tempat tempat atau lokasi lokasi yang rentan ini supaya itu bisa meminimalisir risiko?
Makanya kayaknya masih agak berat sih buat aku sama suamiku kalau untuk cash gitu.
Bahwa ada proses-proses.
Punya pisang ditukar sayur, punya sayur ditukar beras, dan seterusnya.
Akibat banyaknya korban jenazah.
Tapi di bawahnya pedas ada yang sedang, ada yang nggak pedas sama sekali.
Seperti Pak Samun sampaikan, itu memang kita menemukan di offline, di online itu sangat-sangat banyak.
Sang anak tewas dengan dua.
Pemerintah berencana menaikkan tarif pajak pertambahan nilai atau PPN dari 10% menjadi 12%.
Kalau di pemilih lulusan kuliah ini.
Bisa short trip pada akhir pekan saja, satu minggu atau lebih dari satu minggu, bahkan satu bulan.
Dihadirkan sekali lagi untuk.
Pulau lain diberi kue apa.
Sehingga apa pun menurut saya ini bola liar seluruh sumber sumber untuk penerimaan negara akhirnya digali.
Tetapi DPR nih Mas, yang kemudian kita pertanyakan, apa yang kemudian seharusnya dilakukan oleh DPR?
Ia mengatakan meski dalam beberapa kasus.

Dan ingat, kalau dia menjadi rumah manusia, potensi kebencanaan dari banjir alam, kesehatan, lingkungan, kehidupan akan dibuka.
Ini kita meminta untuk pemerintah memberikan jaminan untuk memakai cadangan beras pemerintahnya.
Seiring dengan meningkatnya jumlah permintaan.
Jadi umurnya baru 2 tahun lebih sedikit ya.
Kursinya sebagian besar berisi, maka itu mesti tidak 50%.
Jadi di 2045. Jadi kami akan
Ya, dari masih sendiri sukanya dagang.
Apakah bisa dipastikan bahwa yang melalui gerbang resmi seperti pelabuhan dan bandara ini sudah tidak ada lagi?
Harga sayur mayur seperti cabai dan wortel juga ikut terpantau naik.
Umi kangen ya. Umi pengen peluk ayah. Ayah di mana? Nur,
Biasanya karena kita melihat bahwa keterlambatan dari penanganan pada saat tiba di fasilitas pelayanan kesehatan karena memang kondisi pasien itu sudah pada stadium lanjut.
Ya tadi ditangguhkan dulu untuk melihat kondisi ke depan itu, Mas.
Nah, ini udah tercampur rata nih.
Tapi kalau nanti ada yang ketularan,
Dituntut cepat karena dokter bilang di jantungnya itu ketika di USG sudah ada cairan.
Apakah masih mengalami kelangkaan dan juga kenaikan harga beras?
Guru Besar Ilmu Politik UIN Syarif Hidayatullah, dan juga Bang Habibur Rahman, Wakil Ketua Partai Gerindra.
Dokter spesialis.
Membuat mental Rizky Ridho dan kawan-kawan semakin bagus untuk menghadapi Uzbekistan pada pertandingan nanti malam.
Ya, jadi enak aja ngeliatnya, semacam cagar budaya gitu, terkenang dengan bangunan-bangunan yang dulu gitu.
Nah, itu yang saya kira perlu dijawab ya.
Baru-baru ini diresmikan di kawasan parkir Pantai Berawa, Canggu, Badung, Bali.
Nah, menurut Retno, durasi memasak dan banyaknya air juga menjadi kunci penting lembutnya tekstur ketupat.
Terutama semenjak pandemi ya, kayaknya banyak wanita-wanita yang mengisi harinya dengan menonton drama Korea.
Seberapa besar sih tingkat antusias mereka terhadap tren kecantikan ala Korea Selatan ini?
Sebanyak 345 ribu calon pengantin telah mengisi data kesehatan di aplikasi Elsimil.
Sakura Park atau Taman Sakura.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Mas Heranov. Terima kasih CNN telah mengundang kami.
Ataukah memang nanti dalam penyelidikan mengenai kecurangan ataupun pilpres ini.
Jadi setiap kali di Timur Tengah memanas.
Tapi angka itu akan berbalik.
Meskipun dilakukan di dalam rumah.
Yang tadinya digadang-gadang kuat.
Indonesia Tengah, Indonesia Timur ini dirasakan tiket pesawat masih mahal.
Bisa menjadi jembatan communicator.
Keras Ahok, kubu Prabowo Gibran melontarkan kritik balik kepada Ahok.
Saya kira kita semua harus tenang ya.
Nah, apakah apa yang menjadi perhatian dari masyarakat ini harus benar-benar difokuskan lagi, diketahui lagi lebih dalam terkait dengan new normal ini sendiri, Bu?
Nah, kalau misalnya tidak, ya kenapa kemudian tidak dipikirkan untuk membuat pemerintahan tetap efisien?
Prabowo Subianto di urutan tertinggi 36.
Sawah yang mengandalkan tadang hujan kali ini membuat hasil pertanian palawija anjlok drastis hingga 50%.
Itu akan ditolak karena memang tidak memenuhi prosedur.
Sehingga kita bisa mencapai target treatment yang realistis juga.
Sekarang mengalami siklus yang sama, rupiah mengalami tekanan karena meningkatnya gejolak global.
At the moment, because of a gap between what is legal and what is best practice, and
Dari sana aku jadi belajar masak sebenarnya.
Dan memang saya pribadi juga percaya bahwa the future is audio.
Sambungan daring Kepala Pemberdayaan.
Pembangunan di desa yang memang konotasinya miskinnya.
Menteri Kesehatan Budi Gunadisadikin memberikan penghargaan kepada pencipta alat yang diberi nama Niva. Kita periksa.
Meskipun peraturan menyeluruh tertentu berlaku untuk hampir semua taman dalam kota.
Rumah baru pada tahun 2029. If we don't deliver these homes, then the housing crisis just magnifies.
Tidak ada risiko untuk memegang rupiah karena pemerintah dan Bank Indonesia.
Ternyata memang itu salah satu yang membuat kendala.
Ternyata di pasaran sendiri ini masih beredar banyak sekali dengan pakaian pakaian bekas impor.
Jadi kita coba dulu, kita nggak ada iritasi, 24 jam baru besoknya boleh kita pakai satu muka.
Untuk steak perlu teknik khusus.
Kita campur daging ikan, telur, dan rempah-rempah.
Kemudian juga untuk penggunaan kompor gasnya itu dari mulai pemasangan regulator.
Supaya hasilnya juga maksimal ya dok?
Lantas apakah benar faktor imbal hasil obligasi Amerika menjadi penyebab utamanya?
Mas Redma, ini sebenarnya seberapa besar sih pengaruh pakaian bekas impor bagi pasar industri tekstil di Indonesia khususnya?
Itikat baik dari si S itu kita asumsikanlah.
10 أيام. وقفنا هنا.
Jangan sampai perjalanan Anda terkendala karena masalah transportasi.
Ada yang 2 hari sekali atau 3 hari sekali dan sebagainya.
Akibat sulitnya pasokan air di lahan pertanian.
Kan mereka PP seharian itu bisa 50 km.
Nah, transmisinya kepada kita adalah yield obligasi.
Sehingga tentunya air kurang ya, seperti kita sekarang baru mulai ada hujan-hujan lagi Februari ini.
Karena misalnya yang barunya itu emang nggak produksi lagi.